Dalam acara ini, oleh ketua adat setempat melalui prosesi adat suku Toraja, Gibran pun diberikan gelar khusus.
Dari sisi guard nggak mungkin digeser lah ya, Boy. Iya.
Saatnya kita cari makan kuliner ya. Mungkin enaknya kita cari seafood kali ya.
Enggak six man sih, dia pemain pertama cuma.
Itu membuat kita lebih melek dan tahu nih siapa calon presiden ke depannya yang akan kita coblos.
Investigasi tidak hanya dari kami sendiri, Pemprov.
Apa baik, baik sekali.
Mereka dianggap jangan, ini adalah orang-orang yang dianggap.
Bukan hanya itu, saat ini ia ditugaskan menjadi mentor bahasa Inggris bagi pendongeng cilik.
masuk kesana sudah sampai tujuh puluh lima an kakak kalau saat itu ya belum nyampe lah di tahun itu sekitar empat puluh an gitu
Surokim, pengajar ilmu politik Universitas.
Untuk mereka yang suka K-pop, untuk mereka yang suka K-drama atau K-movie.
Pencapaian tersebut tentu bukan hal yang mudah.
Tapi bisa dipertanggungjawabkan.
Apa kira kira prioritas yang harus dilakukan sekarang?
Di mana Anda harus membayar cicilan dan berikut bunganya.
Kewajiban tanggung jawab untuk melestarikan laut Indonesia.
Terus zaman Pak Jokowi Ahok.
Apakah memang ada tidak sejahteranya dari para
Yang sebenarnya PFN saat ini.
Satunya adalah artritis rematik ya, atau rheumatoid arthritis kita bilang ya.
Kisarannya dari 0% bahkan ada.
Masjid Cut Mutia merupakan salah satu bangunan bersejarah peninggalan zaman penjajahan kolonial Belanda yang berada di kawasan ibu kota.
Maksudnya untuk gerakan-gerakan post move-nya ya segala macam. Cuman kalau untuk size ketemu.
Pengelolaannya juga sudah cukup baik.
nah kalau misalnya ini saya sedang menikmati nasi liwet ibu seri ini saya masih sedang menikmati nasi liwet ibu seri ini
Sebenarnya apa visa Hallyu, siapa saja yang bisa mendapatkan visa Hallyu ini, bagaimana kerjanya, itu gimana Mbak Irma?
Sekitar 24 ribuan lah.
Di dalam penyampaian penyampaian.
Jadi gagal ginjal akut ini salah satu penyebabnya karena adanya intoksikasi ya.
Jadi sorotan Presiden adalah tingginya angka net interest margin atau NIM yang mencapai 4,4%.
Nah, makanya kemarin sempet deadlock berapa possession, akhirnya Hans Abraham kan.
Cuman yang S2-nya sih tepat waktu.
Tapi keterlibatan BPJS sebagai badan yang tentunya mengelola keuangan dan implementasi daripada jaminan kesehatan nasional ini pasti juga akan dilibatkan.
Demokrasi yang Indonesia Pancasila ini.
Jadi kita lebih ke Tuhan.
Dan kami melanjutkan untuk memastikan.
Bidang transportasi, pendidikan, pastilah di dalam pendidikan, di dalam manajemen, dan di dalam kita.
Jadi orang juga akhirnya ngerasa, iya. Kalau datanya sekali lagi,
Nilai nominalnya bervariasi antara 1 hingga 3 juta rupiah.
Kita lanjutkan dialog bersama dengan Pak Bambang Rukminto,
Gelombang-gelombang yang memisahkan antar komunitas.
Salah satu dari dua program teksi fokus kita di KI ini ada di Nusa Tenggara Timur.
Lama-lama bisa saving ya dari situ.
Ya, bisa jadi Adi Pratama.
Akan bertindak sebagai komisaris sementara hingga penunjukan tetap dilakukan tahun depan.
Nah, dari kegiatan perikanan sudah akan diterapkan penangkapan ikan terukur kan begitu.
Menjadi dua rumah sakit rujukan untuk penyakit monkeypox.
Sering juga, karena mungkin pengaruh makanan ya.
Makan makanan bergizi, istirahat cukup.
Nah, saya berpikir kemudian tempo beberapa waktu lalu.
Maupun pembentukan-pembentukan lembaga yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Kita tetap mengutamakan dan mematuhi protokol kesehatan secara ketat.
Yaitu pembangunan ibu kota.
Setiap pagi, ibu hamil penerima bantuan bisa mengambil sayur ke tukang sayur rekanan.
Di kediaman pada Sabtu 16 Desember kemarin.
Keluak memang populer digunakan untuk bumbu rawon.
Level cabai.
Jadi tidak hanya di satu lokasi atau di satu selat yang disebut Selat Dampier.
Itu kalau nggak salah timnas FIBA Asia U18.
Kalau saya dari Surabaya.
Marketing itu strategik, ini yang banyak keliru dengan adanya digital marketing, teknologi.
Kertas nantinya akan dijual ke pendaur ulang.
Dan tuan rumah itu bisa milih poolnya ada di mana. Dan sisanya itu berarti tim itu drawing. Oke.
Kayak ngendarain motor ternyata. Oke.
Ada kucai, irisan telur dadar, daging ayam cincang, dan bihun.
Permisi Mas Menteri, MotoGP kemarin untung nggak sih?
Terhadap Jakarta dan Indonesia itu masih.
Di Jakarta terdapat juga sumber-sumber.
Ini merupakan teknologi yang dikembangkan oleh para ahli ahli ya kebanyakan di dunia seperti Amerika Serikat maupun Eropa.
Enggak sih, enggak seangkatan kalau mainnya.
Terima kasih Mbak Mei Zani Irmadiani, Ketua Pengurus Yayasan Konservasi Indonesia, dan juga Bapak Ahmad Baihaki, Pak Akis Sustainable Seascapes Program Director Konservasi Indonesia.
Masih dia 20 tahun ini.
Dulu kalau di smp Al Azhar itu basketnya gimana?
Dan juga ada kemungkinan kita bisa menarik lebih banyak brand-brand Indonesia untuk tampil.
Saya sempat udah dah nggak ada kegiatan lagi karena kan kita udah nggak ketemu orang gitu kan.
Tahun ini saja, ini baru awal Mei ya.
Even though the capital inflows only occur.
Saking jagonya kayaknya jadi jarang diundang.
We'll grow old before we grow rich, right?
Emang gimana ya? Emang kesempatannya emang
Jadi kalau misalnya lu nonton pertandingannya bisa sambil makan.
Di sini pakainya kuahnya lebih pakai susu.
Terus zaman Ahok diganti LRT.
Misalnya si Indra lagi wangi, cari si Indra, Tio gitu.
Nah, terus akhirnya juga kepikiran lama-lama nemu yang cocok.
Dan kalau sudah tertular risiko tinggi untuk menjadi lebih berat.
Dan teman-teman kru saya semuanya bisa tetap syuting.
Selamat siang Arman, baru saja tidak beberapa lama yang lalu.
Kulineran seperti ini dapat menjadi salah satu pilihan Anda untuk berakhir pekan.
Jadi kadang-kala kita yang dihubungin untuk.
Nah, itu nanti yang kita duga apakah tarif ini hasil bagian dari kesepakatan atau tidak gitu ya.
Dan kalau ternyata kemudian hasilnya tinggi harus segera konsultasi ke dokternya.
Adek juga basket sih.
Katanya dia dulu itu kan katanya jangan rewel, jangan banyak ngomong.
Jadi saya kira posisi seorang ratu pada saat itu dan saat ini raja.
Masuk, sesudah kami membuat, mencoba dan sebagainya ini, akhirnya kami kuatkan di inkubasi alami.
Orang tuaku juga bukan karena injury gitu.
Buat pembuangan sampah kita jadikan.
Menunggu panen pertama bisa 4 bulan. Tapi kalau sudah panen, bisa setiap hari nih menuai jamur.
Apa dengan menggunakan aset negara apa.
September 2017 lu main lagi.
Hal ini pun ternyata membantu upaya mengembangkan Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Kalau dilangsungin mungkin selesainya 7.30 kayaknya, Bo.
Nah, biasanya kan untuk menarik pengunjung, restoran atau kafe selalu punya cara unik ya.
Tapi Jov, lu di Jakarta ini kemarin sebelum PSBB lagi udah mulai latihan ke lapangan atau gimana?
Tetapi tetap nangkapnya harus diatur dengan kuota kan.
Dan biasanya pada wanita kadang-kadang dipengaruhi siklus hormonal, misalkan menstruasi.
Oke, ini semoga gue gak nge-lag ya pertama-tama.
Sudah memulai sosialisasi melalui konten-konten yang bermunculan di media sosial.
Karena selama ini kan hal ini terjadi.
Di setiap saya melihat di situ ada anak kecil, ya, itu mesti saya selipkan.
Kalau di Amartha Hang Tuah gue ngeliatnya si Saiful Amir gitu kan.
Tapi kita tidak bisa nunggu teknologinya baru.

You know already, it's a Bali and Nusa Tenggara.
Ada device, ada perangkat, network.
Tapi ini juga akan membantu untuk kita mencegah terjadinya kemungkinan perluasan penyakit hepatitis.
Ya kan dia 10 jam ngelatih ya, Cen.
Yang mana kami bikin typograph dengan logogram dengan nama SSU.
Bukan, dia bukan atlet. Jadi kayak cuman main main kampus kampus gitu doang sih. Di.
Terima kasih Bu Fepti, selamat siang, assalamualaikum.
Yang ketemunya adalah adenovirus itu.
Bus Transjakarta yang digunakan adalah tipe low deck.
Walhasil peminat investasi dan arisan ini.
Ini bisa dengan cocolan cuka hitam.
Karena pandemi COVID-19, Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta telah resmi kembali beroperasi.
Dalam keterangannya setelah melakukan peninjauan, Presiden Jokowi menilai VinFast sebagai salah satu perusahaan otomotif yang berkembang pesat.
Ini kalau dikasih nembak kosong terus nih.
Saya siram sini ya, Bu ya.
Andai nanti udah lulus college.
Kali pendapatan kotor satu tahun di Indonesia.
Kita boleh balik ujian.
Sebelumnya itu 48 dalam 48 jam, kemudian pas apa namanya sampai di Korea.
Kalau ternyata dia itu berkualitas.
Jadi biasanya masyarakat transisional seperti itu kadang-kadang aspek kewaspadaannya kurang karena dianggap elit itu biasanya eh, aman gitu ya.
Tapi kalau seandainya itu tarif itu di antara para penyedia itu tarifnya itu tidak jauh berbeda misalnya.
Ia menyebut terdapat pasal 8 ayat 1 UUD 1945 soal penunjukan wakil presiden saat presiden berhalangan.
Ya. Ngeliat sih. Kalau gue, ya gue juga ngeliatnya Widi, yang gue perhatiin sih, Widi sekarang lagi pede banget nih. Dia bener-bener lagi pede banget. Asli, asli.
Kalau misalnya tidak seluruhnya ya kita bilang besar-besaran.
Dan dibuatkan kebun dapur gitu.
Terdapat sekitar 2,7 juta.
But after that, the recovery again. So.
Adalah cabang ilmu komputer yang menggunakan kemampuan mesin untuk menyelesaikan tugas dan aktivitas yang biasa dilakukan.
Itu tentu juga harus ada pemaafan pemaafan di internal.
Kemarin 2022, 2023, 2024, 2025, kita panjangin lagi. Apa pertimbangannya?
Maksudnya didukung banget lah sama orang tua ya gitu kan.
Dan kita lihat masyarakat juga sudah mulai mengetahui apa-apa sih isu lingkungan dan isu laut yang perlu jadi perhatian.
Jadi kayak kita dikasih tau suruh makan makan yang bersih gitu.
Kayak contohnya tuh di Instagram UPH Sport kayak Mr. Matt dia bikin acara Coffee with Coach.
Namun juga yang perlu saya informasikan bahwa sebenarnya pada bulan lalu Terminal 1 ini sudah aktif.
Visa untuk teman-teman wisatawan yang suka Hallyu.
Terima kasih Pak Hermawan Kartajaya sudah bergabung dengan Korean Corner CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Asmaradana itu sebenarnya kisah cinta.
Oh ya udah, itu alhamdulillah kalau dapat.
Nah, Sandiaga Salahuddin Uno.
Oh, pantesan kuliahnya dibayarin semua dong sama Aspak ya kak ya?
Tapi dari awal sih waktu itu kan emang udah lagi masih in shape kan. Dari.
Tidak punya gejala yang pasti yang mengatakan.
Pelonggaran ketentuan uang muka kredit pembiayaan kendaraan bermotor menjadi paling sedikit 0% untuk semua jenis kendaraan bermotor baru.
Yang membawa rombongan SMK di Subang, Jawa Barat.
Saya juga penasaran rasanya harus di.
Thank you for coming to the show.
Awal-awal ada pendapat, tapi akhirnya ya.
Market, the total addressable market for the
Itu ada beberapa gejala sebetulnya yang mengarah ke penyakit jantung.
Dan bisa menghasilkan endorsement.
Kelopak bunga ini ada 4.
Di sebelahnya Mbak Anissa Hertami yang sedang memerankan itu ada anak-anak kecil juga gitu.
Baik, tapi kan sebagian peneliti ini masih menilai, termasuk Anda sendiri.
Masyarakat itu sebenarnya tidak bodoh ya.
Namun hal ini belum bisa dibuktikan akibat enggannya korban melapor ke polisi.
Lalu kita kumpulkan mereka semua ini ke suatu seleknas. Lalu
Menguat di 2017 dalam pemilihan gubernur di DKI.
Litbang ini semuanya bottom up, Pak.
Siapa kira-kira sekarang anggotanya?
Dengan tarif Rp10.000, wisatawan sudah bisa menelusuri lahan konservasi kupu-kupu seluas 5 hektar itu.
Seperti mandi, mencuci, ataupun memasak.

Kecil. Dan kalau malam itu gede.
Mahfud juga menyampaikan bahwa tim ini dibentuk sebagai momentum membuat sistem keamanan yang lebih canggih.
Untuk akhirnya bisa, oke, saya yakin untuk bisa berperan dan bermain di film ini.
Nah, sebenarnya tarifnya harus di angka berapa, Pak?
Demikianlah tadi laporan yang disusun oleh.
Keunikan Masjid Cut Mutia serta sejumlah kegiatan yang digelar di masjid ini.
Ekspektasi itu kan pasti melambung tinggi jauh ya maksudnya, wih Prawira nih.
Paling efeknya kalau udah makan daging kambing tuh.
Lu berarti umur 12 baru masuk Casper?
Menurut World Wide Fund for Nature atau WWF, keberadaan penyu terdeteksi sejak zaman Jurassic atau sekitar 200 juta tahun lalu.
Masih bersama saya ada Mbak Mizani Irmadiani, Ketua Pengurus Yayasan Konservasi Indonesia.
Sekolah di Amerika segala macem.
Terutama sejak masa reformasi.
Octavia mencoba menyampaikan keluhan melalui telepon, tetapi tidak mendapat respon.
Kayak Pak Ngudi, kayak PL.
Akhirnya disepakati Pak Menteri akan berkomitmen tetapi di 2000.
Sama dewan saya. Keuntungannya apa?
Menurut Pak Bupati dari pembicaraan kami tadi.
Terus dia apa namanya kemampuan financial account yang terdata itu bagus.
Istri dan anak Wowon yang juga tewas di tangan dukun gadungan itu.
Oke, sampai juga. Lumayan jauh tadi perjalanannya.
Karena biasanya saya selama satu dekade itu.
Tempat wisata ini juga dapat menjadi sarana edukasi bagi anak.
Aparat Polres Metro Jakarta Pusat juga menutup sejumlah akses jalan yang mengarah ke Blok F, C, dan G pada Minggu siang.
Ibu, tapi ini artinya itu kita sudah meninggalkan pandemi kan ya beberapa waktu yang lalu.
Apa yang terjadi dalam adegan adegan di dalam film itu?
Bu, berarti ini menjelang presiden.
Karena sekali lagi life cycle-nya si kupu-kupu ini kan lebih banyak fasenya telur, ulat, dan kepompong.
Mengangkat drama komedi gitu, lucu-lucuan.
Terus pas itu mulai buat apply buat sekolahnya.
Tapi kalau kita lihat di beberapa pasien di sini yang sudah mendapatkan nomor antrian.
Namun dia mengatakan bahwa hal ini sedang diuji di pengadilan.
Kalau saya sih punya teknik sendiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dengan menyerap 100 orang pekerja dan warga sekitar.
Pintu air ini adalah kunci utama untuk menghidupkan listrik di rumah Mbah Kamsi.
Terima kasih atas waktu dari para narasumber, ada Pak Hebenezer, Kabid Inbound dan Domestik dari DPP Astindo.
Lagi tergila-gila pada.
Sebenarnya mahar kita di tokoh-tokoh spiritual kita atau paranormal.
Kami melaksanakan upacara HUT Kemerdekaan RI ini di Jembatan Gantung Kaliregoyo.
Jadi langkah-langkah ini kita sasarannya satu, Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Kota.
Pemerintah ngebangun 3 triliun dari GDP kita yang 1,4 miliar.
Nggak pernah bawa perak atau apa.
Nah, baru di kuarter 3-4 digas abis.
Dari kontak dengan orang yang sakit, menjaga kebersihan rumah dan lingkungan.
Jadi lebih menempatkan dirinya di atas perseteruan politik.
Satu helai kain tenun Tanimbar dibanderol Rp750.000.
Istirahat sejenak karena tidak ada rest area di kawasan ini.
Jadi kami ingin menggambarkan seorang wanita yang mempunyai keanggunan, keindahan, kelembutan, dan mempunyai wibawa.
Number two was because of the stability of.
Sehingga ada 2.500 pekerja yang terdampak.
Kalau kayak gitu gimana tuh, Pak?
Hasil laboratorium mungkin masyarakat masih ingin mendengarkan lebih lengkap daripada laporan saya itu.
Perbedaan jelas ia rasakan ketika listrik di kampung ini belum menyala.
Jadi kalau dilihat dari data lokal di Rumah Sakit Dr. Soetomo saja sudah meningkat, ya.
Yadi dan Meta adalah dua dari ribuan relawan pendongeng dari Kampung Dongeng Indonesia.
Reformasi yang ketiga yang diperjuangkan.
Sekarang saya mau mencoba layanan motor listrik yang disediakan selama KTT Puncak G20 di Nusa Dua Bali. Yuk!
Saya takjub akan perkakas di meja makan yang merupakan produk recycle atau daur ulang.
Ya buat itu, selingan aja bantu.
Kebutuhan itu wajib untuk daerah itu ya wajib kita penuhi.
Iya, dari media lokal yang saya ikutin terus setiap harinya, memang karena kami juga tidak bisa langsung menuju ke tempat lokasi.
Sehingga anak pola makannya juga terawasi.
Ya, tetapi tentunya hepatitis ini atau apakah itu sakit kuning tentu bisa sembuh.
Awalnya ia menyeberangkan sepeda motor menggunakan perahu yang ditarik tali baja.
Tapi ditetapkan tarif itu secara independen gitu ya Bu ya.
Selection shootnya itu yang penting kosong nembak aja gitu.
Cuman yang bener-bener serius banget aku sih.
Mereka memilih menggunakan jasa jembatan penyeberangan milik Endang karena bisa memangkas jarak dan waktu tempuh.
Sehingga durasi istirahat pun menjadi berubah, terlebih bagi mereka yang bekerja di pagi hari.
Need to focus on your value chain, starting.
Di situ kan ada uang operasi untuk operasional untuk pemeliharaan.
I created, I don't know, perhaps a fashion brand. Typically, I would need to spend between 30% to 65% in sales, marketing, and logistics.
Yesaya di posisinya Yuda kan.
Jadi saya akan mengalih ke Dr. Putu Pendit itu.
Penyu adalah satwa laut yang masuk ke dalam kelas reptilia.
Entah itu sakti dalam artian dia memang paranormal, dukun hebat, atau dia pemimpin padepokan keagamaan.
Mulai dari Juli sih pokoknya sampai akhirnya.
Orang yang nggak digadang-gadang tiba-tiba.
Jadi kita memilih untuk menuju ke sini gitu.
Menjaga ya guardrails daripada AI ini. Ya.
Soalnya kalau gue lihat hampir keseluruhan tim tuh.
Kita sekarang udah bagian dari timnas basket nih, Chan.
Persen. Eh, enggak, maaf, enggak sampai 6%. 5,8, 5,9.
Ya fokus di sana dulu sih.
Poin kedua tentang kasus di Indonesia ini.
Sekarang kan tinggal duduk di rumah, kita posting, hampir seluruh Indonesia tahu, Mas.
Akhirnya kita respon jadi material-material lainnya.
Juli 1883, tram uap mulai beroperasi.
Juga minum harus cukup.
Kemudian ada beberapa kali kegagalan penetasan.
Tercatat peningkatan penggunaan tertinggi.
Dan petugas keamanan security juga mulai mengarahkan satu persatu untuk turun.
Kayak Merpati kan untuk putri kan.
Jadi kita membarengi lagu-lagu Chrisye dengan lagu-lagu lain yang juga kreatif ya.
Semacam katakanlah evaluasi singkat.
Saya disuguhi berbagai budaya khas Cirebon, mulai dari topeng hingga motif batik Cirebon yang terkenal Mega Mendung.
Ketiga jenis kupu-kupu tersebut dapat dengan mudah dijumpai di Taman Kupu-Kupu Gita Persada di Kota Bandar Lampung, Lampung.
Following, yeah, by improving. There is an improvement in the spending index. When the government
Tapi setelah munculnya produk-produk baru.
Dalam mengkonsumsinya, kita juga perlu memperhatikan proses pembuatannya.
Intinya di step awal, di step pertama.
Bisnis jasa pengamanan K9 milik Lucky Taihutu ini kini terpuruk akibat pandemi COVID-19.
To ask you, maybe on a more personal.
Faktor geografis juga menjadi faktor penentu.
Harus disubsidi oleh pemerintah.
Seperti uang amplop serangan fajar dan bagi-bagi sembako.
Sehingga ketika misalkan memang terjadi gempa gitu ya, kita sudah siap dengan pengetahuan alam bawah sadar kita.
Dengan memanfaatkan dana BTT.
Ya jauh, kalau dulu kan nggak ada listrik.
Banyak biaya yang relatif terpangkas.
Dan itu juga kita ingin berusaha mengembangkan di situ.
Akan melaksanakan peraturan perundang-undangan.
Di sana hanya bisa diakses.
Dan kita akan langsung berbincang dengan juru bicara Kementerian Kesehatan,
Biar untuk sekali ngomong berwibawa juga ada.
Saya kira yang ingin kita lihat adalah.
Jadi bukan hanya kawan-kawan di personil kepolisian saja.
Dalam memberikan stimulus dalam rangka penggunaan dana BTT ini.
Tapi lu sendiri udah ready ya dia?
Apa makna merah putih itu misalnya?
Lanjut lagi di jalan-jalan berikutnya tetap di Good Morning Getaway.
Walaupun kupang telah dimasak dengan kuah yang sudah dicampur dengan bumbu dan taburan daun jeruk,
How did you get involved in your startup?
Ini di kita setiap pagi mengecek setiap wahana yang ada di Janspark.
Menjadi kewajiban dari orang tua.
Jadi terlalu banyak guard.
So in terms of the industry is pretty robust.
Masalahnya sudah terbiasa, adat di situ sudah biasa.
Jadi, nah itu yang penting.
Oleh Wawan dan kawan-kawannya.
Tapi bokap dulu sih suka olahraga emang.
Ngasuh anak, pagi-pagi bawa anak jalan-jalan ke depan rumah, ya kan.
Because I don't think this is an issue that is going to be solved.
Dagingnya disesetin dulu. Setelah itu nanti kita pisah-pisah, ada tulang iga.
Kalau perut mulai lapar, ada aneka hidangan barbecue yang siap diburu.
Pak Menteri masih mau mengurangi tekanan itu dengan mengganti nangkep ikan dengan budidaya.
Kemudian menunda terlebih dahulu sampai kemudian ada kejelasan aturan lebih jelas soal bagaimana standar kelayakan bus.
Jadi hanya kan yang namanya bisnis operator itu kan selalu.
Apakah kemudian sudah ada laporan dari Dinkes DKI, ada terdeteksi kasus lain di ibu kota selain yang 3 kemarin meninggal dunia di RSCM?
Lebih dari 20 kali lipat tarif.
Jadi mendukung apa yang sekiranya kami butuhkan oleh pemerintah, terutama pemerintah DKI ini dipenuhi.
Melalui alat deteksi ini bisa terdengar bahwa jika ada kebocoran ya Pak.
Oleh konvensional bank itu yang namanya fintech lending itu lewat itu kalau menurut saya gitu ya. Udah bisa lewat ya.
Atau dikerjakan sebisanya aja gitu. Karena toh kita juga mau apa ya, berlibur Lebaran dengan senang.
Ini kalau ngomongin masalah ini ya, Chen ya, ngomongin adaptasi gitu di Amerika kan sebenarnya.
Kami akan bangkitkan UMKM yang ada.
Tapi kakak tuh berarti pensiun 2013 yang sebelum ngelatih.
Kenapa saya ingin transplant rambut?
Bahkan a whole concept untuk furniture-nya pun bersifat sustainable. Betul.
Kemarin dikasih kepercayaan 25 menit sampai 30 menit.
Yap, benar sekali, tahu gimbal.
Apa yang menjadi tema dan apa imbauan bagi para penderita diabetes pada World Diabetes Day pada tahun ini, dok?
Juaranya gue kelas 3 itu kayaknya SMA 3 lah ya, bukan ya?
Menjadi salah satu yang harus kita perhatikan bahwa apakah dia adalah AI yang responsible.
Sehingga memang perlu untuk dilestarikan.
Wow, menu ini kan biasanya ramai di saat Idul Adha ya.
Tapi dalam hal ini ada tiga atau empat hal yang mesti diketahui oleh masyarakat umum.
Higher, ya, outside of the oil and
Masuk kuliah di Setia Indonesia di Rawamangun. Lebih dikenal dengan namanya Stay. Stay.
Tersebar di Jakarta Utara, Pusat, Timur, Barat, dan Selatan.
Tagihannya, Pak. Ambil sering ya, Pak.
Destinasi utama ada Seoul, kemudian Busan, kemudian juga Jejudo, Pulau Jeju.
Kalau nyanyi rame-rame harus latihan di dalam.
Mimpi warga Bogor untuk mengurangi macet.
Mau jadi apa Indonesia emas atau jadi Indonesia lebih daripada emas ya tergantung teman-teman semua gitu loh. Generasinya. Kalau
Akibatnya bisa timbul berbagai efek, misalnya jadi kembung, terus asam lambung juga jadi naik ke atas.
Bedanya kita nggak ada dispensasi apa-apa gitu.
Kemudian yang berikutnya di Desa Cinta Mulia ya.
Tak mau kalah, Prabowo Subianto juga kerap membagikan sejumlah kuliner yang dicicipinya saat berkunjung ke daerah-daerah.
Sesuai dengan kurikulum yang ada.
Setiap dinas kesehatan diminta untuk melakukan input kepada sistem kewaspadaan dini dan respon atau SKDR tadi.
Jadi dulu kemarin nonton kalian gitu.
Ini baru sebagian kecil dari APK yang menjadi tumpukan sampah di wilayah Jakarta Selatan.
Nah ini menarik sih, ini kalau ngomongin yang abis ini kita obrolin sebenarnya masih jauh dari Fatih lah. Kalau bisa dibilang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Ya, selama saya di liga ya, itu doang. Sisanya sih kita belum ngasih prestasi apa-apa sih. Makanya.
Tapi yang pasti kalau menurut saya payment.
Beragam pengalaman ia peroleh, seperti saat mendongeng untuk anak-anak penderita penyakit kronis di sebuah rumah sakit.
Net interest marginnya bank di Indonesia ya kurang lebih 4%, 5%.
Sementara ikan air tawar lebih tinggi kandungan omega.
Services. When they have some issues with the financing, we
Nah, kalau kesalahan sablon hanya berdampak pada satu kertas.
Kasus-kasus turunan mulai dari obstruction of justice, kemudian narasi-narasi bohong.
Untuk menegaskan bahwa partai politik itu adalah partai atau badan publik. Tidak bisa semua keputusan.
Nggak ada loh Her yang khusus ngurusin kupu-kupu, yang ada ngurusin entomologi, ya lebah dan sebagainya.

So they don't follow the electoral politics quite so closely.
Walaupun serupa, tapi ternyata tak sama.
Dan denda lebih dari 100.000 dolar.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.
Ya kalau misalnya mau programnya ke sana jadinya.
Karena tidak hanya digelar pertemuan, kemudian forum dan juga seminar.
Ayam suwir udah tiris ya Pak ya? Iya. Samping itu.
Harga tersebut tergantung jumlah isian nasi gandul yang bisa bebas dipilih.
Saat ini Kampung Dongeng sudah tersebar di berbagai daerah.
Langsung tuh pulang ke rumah tuh apa harus.
Maka waktu tubuh untuk mencerna makanan itu tidak maksimal.
Jojo. Kalau bukan dia maksudnya siapa lagi?
Belum ikut sparring bertiga tuh.
Selain pelayanan yang memang sengaja dibuat seburuk itu,
And number two, coming from the Java.
Hewan laut, ada paus, duyung, penyu, semua lewat situ.
Sempet 2 poin cuma mereka kan gak masuk ke temnya.
Tetap beda 4 tahun sih lumayan sih, Bu.
Kita masuk di sana, kemudian ada penawaran-penawaran yang sangat menggiurkan, dan tentunya ada beberapa masyarakat juga yang masuk ke investasi-investasi yang ditawarkan itu.
Pos itu kan antaran dari surat paket.
Selain kelengkapan surat berkendara, petugas juga menguji kelayakan bus.
Vlog semakin besar dan mudah dipisahkan.
Di mana dokter bedah mengoperasikan tangan robotik yang sudah disambungkan ke pasien melalui alat ini.
Kita tidak bisa diintervensi, ya insya Allah orang-orang itu akan mundur dengan sendirinya.
Terima kasih Pak Hudri Sitompul, pakar hukum dari Universitas Indonesia.
Belum kenyang, kita lanjut cari camilan.
Ya sebenarnya sih kalau warga yang pintar.
Ini ada dua perspektif yang mengatakan bahwa pidana harus diterapkan.
Sebelum berkemah, Presiden dan rombongan mengawalinya dengan prosesi Kendi Nusantara di titik nol IKN.
Kaum aristokrat itu di masa pergerakan nasional anti kolonialisme mereka turut serta.
Soalnya kalau gue ngeliat kan udah lama banget tuh DKI tuh kayaknya deh.
Jadi naik kuda ini aku tadi udah diajarin.
Untuk mengulasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan juru bicara Kementerian Kesehatan, Dr. Siti Nadia Tarmizi.
Bisa berlaku jika AFPI menetapkan batas minimum di angka
Dan yang kedua, betul kita butuh kerjasama antar negara bagian yang lebih terpadu.
Jadi saya juga ingin meluruskan hal itu supaya masyarakat perlu waspada.
Lalu bagaimana perkembangan teknologi kecerdasan artifisial dan sejauh mana potensi dan ancamannya?
Nah, berarti sekarang umur Bapak 26 ya? 26, 27 ya? 26.
Kayaknya mereka udah ngedengerin kita kan.
So the cost is very high to get my product to the end consumers. And to make it even worse, even after I spend 65% in sales, marketing, and logistics, it only
Maksudnya tidak susah dan tidak mahal.
Penelitiannya mengenai rekayasa habitat kupu-kupu di Sumatera.
I think there are a lot of challenges for.
Sidoarjo adalah kabupaten penghasil kupang terbanyak di Jawa Timur.
Ya, tapi untuk sebuah pekerjaan tertentu, ya tentu saja AI itu bisa dilatih untuk melaksanakan jenis pekerjaan yang tertentu.
Lu berarti sempet nanya nanya dia juga gak tuh?
Jadi ya itu sih.
Yang lu pernah rasain gitu selama 8 bulan di Amerika?
Kalau power forward yang bukan main post play, jadi agak cukup gampang sih Kak transisi dari main ke forwardnya gitu Kak.
Untuk kuliner ini penyajiannya cukup sederhana.
Ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Nah, Pak, ini izin nanya dong Pak, ini kan tadi dibilang dari 1978, resepnya turun-temurun ya Pak Haryono ya?
Nah, dengan penerus sang ratu Charles, apakah nanti akan mampu secakap Ratu Elizabeth kedua?
Hampir semua atau emang gimana?
Kebijakan terkait PSBB ketat di Jakarta menunggu instruksi Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
And students all need to be better informed of.
Dalam beberapa bulan terakhir.
Nah, bagaimana kesiapan dari tiga destinasi utama ini?
Dari working hours di berbagai sektor industri itu akan tergantikan dengan AI.
Karena terakhirnya memang emosi, marketing and business.
Sudah bisa langsung dimakan dan bahkan bisa mengganjal perut hingga siang hari.
Gerbong-gerbong ini saling berganti.
Mereka tidak bisa membedakan antara unlawful killing dengan terorisme, dengan political violence.
Karena mungkin mereka tidak sadar ikan itu akan hidup kalau terumbu karangnya bagus.
Dengan alat ini, pihak kawan bisa menemukan posisi artileri musuh dan menghancurkannya.
Suatu saat nanti ibu kota negara Indonesia.
Atau melakukan penawaran melalui media sosial.
Nah, ini gamesnya namanya setuju atau nggak setuju, Kak.
Untuk mengatur gejala dan keluhan pada pasien autoimun.
Guru besar dari Fakultas Kedokteran UI RSCM Divisi Penyakit Dalam sekaligus konsultan alergi imunologi klinik Iris Rengganis mengatakan,
Sama ini pakai telur dadar, telur kuning.
Mana yang sebenarnya sumbernya itu adalah hoax, hate.
Around 10 to 11% of their consumption.
Dia menyatakan bahwa ini adalah sirkuit favoritnya.
Nah, berbedanya kalau aset tersebut ternyata memberikan penghasilan pasif.
Yang kita bangun adalah 15 kVA.
Itu tadi wawancara saya bersama Menlu Retno Marsudi langsung dari New York, Amerika Serikat.
Match up yang cukup bagus lah.
Karena dia menggantikan rekan dari sebelumnya gitu.
Dari 76 rumah gadang tersebut, 40 di antaranya sudah menjadi homestay dan bisa ditinggali wisatawan.
Ini. Kalau enggak itu akan membawa ke yang lebih suatu yang lebih buruk.
Mas Fikri, di tengah perayaan Natal ini, apakah ada perayaan kecil dan juga sederhana?
So Andri, I'll call him Mas.
Oh, hujan berembun, sama tadi di Jakarta sini juga sempat mendung, berarti mirip-mirip nih ya.
Diarahkan untuk turun berkumpul di bagian yang paling aman seperti itu saat ini.
Satu, melakukan sosialisasi.
Para pembeli tetap membelinya, terutama para pemilik warung makan yang menggunakan bahan baku cabai rawit.
Bisa merawat terumbu karang.
Dengan pemandangan taman dan kolam ikan yang indah.
Menyangkut mengenai stadion itu saya cukup.
Ya, kami mengharapkan masyarakat yang menerima penawaran-penawaran di dalam grup-grup seperti itu.
Nah, begitu pula kepada kepala kantor kesehatan pelabuhan melakukan deteksi terhadap setiap flow of passenger.
Ini sekarang kalau gue lihat kayaknya bentar lagi bisa dapet improve player.
Mulai Monumen Kapal Selam Surabaya atau Taman Prestasi Surabaya.
Ini menjadi sumber daya sendiri untuk kita bisa optimis.
Sama Mejoni. Kalau yang seniornya ada Yobel, Yobel Sondak, ada Mario Ferdiansyah, ada Triwilopo dulu kan.
Dan sedikit irisan daun bawang sebagai pengganti kucai.
Menjaga kesehatan, pola hidup bersih sehat ini berlaku untuk berbagai jenis health threat.
Yang mau datang, mau jalan-jalan ke Korea Selatan.
Iya, ya. Ya minimal abis pon beres lah, Novemberan lah, ya kan?
Sebagai calon wakil presiden dalam pemilihan umum 2024 mendatang.
Sebelum contohnya kena obat.
In a public place. Of course, Friday we had Australia Day. The next day we had Holocaust Remembrance Day, which is 79 years after the closing of Auschwitz. So that's really evocative. It's a long weekend, of course, with Australia.
Apakah dari riset itu kemudian Perum PFN menjadikan apa ya, menjadi sebuah semangat akhirnya oke, kita akan memproduseri sebuah film yang genrenya horor?
Gotong royong menjadi ciri khas warga desa dalam berbagai kegiatan.
Kemudian ditutup dan langsung ditaruh di kolam rehabilitasi.
Siti Atiko disebut tiba sekitar pukul 14.50 waktu Indonesia Barat.
Situasi dan kondisi, karena kan langsung waktu itu kan ada USG dan sebagainya ya.
Memberantas itu dulu tugas utamanya ya.
Itu absen pakai itu 2 bulanan lah.
Demikian juga dengan Carly, anjing jenis Labrador ini juga mendapatkan pelatihan yang sama secara bergantian dengan 30 anjing K9 lainnya.
Dan kalau sudah tertular akan menunjukkan gejala yang lebih berat.
Pro demokrasi, mereka tidak tahu.
Nggak apa-apa bahwa ada hubungan genealogis selama mereka memang bekerja untuk rakyat.
Di ini loh manfaatnya.
Untuk pemotongan gaji segala macam sih belum ada bahasan.
Secara tidak langsung terumbu karang kan kemakan.
Paling-paling pada waktu itu paling cuma 20 dastang atau berapa gitu.
Ya apalagi dia nggak bisa main di pen area kan.
Infrastruktur digital gitu.
Waalaikumsalam. Saya akan sapa dengan pantun ya, Mas ya.
Memang tidak perlu harus yang mahal, tapi pertama adalah standar dari fasilitas itu sendiri.
Plus ditambah dengan santan-santan.
Kemudian seperti yang Anda katakan juga.
Namun, ada yang berbeda dari geliat wisata di sudut Pantai Bajulmati.
Makanya saya melihat bahwa terkait dengan Kompolnas ini juga harus perlu pengawasan yang lebih ketat.
Seperti Pak RT, Pak RW, seperti itu.
Kalaupun nanti ada indikasi yang lainnya, itu kan jadi akan lebih mudah kita mitigasi.
Harganya juga bervariasi, mulai dari Rp3.000 sampai Rp12.000 untuk setiap kemasan.
Dia bisa adalah pisau bermata dua yang bisa dapat digunakan untuk hal-hal yang baik, yang untuk kesejahteraan umat manusia.
Jadi tidak dokumen berarti surat dokumen resmi.
Perjalanan menyisir perbukitan selama hampir 1 jam membawa saya ke rumah milik Mbah Kamsi.
Soalnya waktu itu latihannya sama senior senior kan. Oh.
Yang dapat memberikan energi di pagi hari.
Tongkrongan banget sih kayaknya nih kalau nggak basket ya. Nongkrong
Supaya tidak berakhir di landfill.
Yang mendirikan komunitas berbasis gaya hidup zero waste.
Yang ajuan dananya itu bisa sampai 245 juta rupiah.
Product, a global player can detect that, hey, there
Ini menunjukkan adanya suatu displacement atau penurunan muka tanah subsiden di daerah ini.
Di lapangan kan latihan itu ya drill layup gitu gitu kan ya.
Ini bisa dilakukan saat cat mengering.
Dan kita harus lebih menambah produk-produk ekonomi kreatif kita yang terjual.
Studio film porno versi tersangka sutradara IR melibatkan 16 pemeran.
Misalnya. Saya serasa ujian lisan lagu ini hari ini ya.
Ya, jadi memang banyak ya.
Ikan merupakan sumber protein dan juga lemak yang baik bagi kesehatan.
Proses ini bisa memakan waktu 2 sampai 3 hari hingga air jadi jernih sempurna. Ini nggak PTC ya, teman-teman ya.
Ya inilah makanya terima kasih lah buat.
Ini kan tantangannya di situ. Konservasi takes time.
Saya pernah juga naik yang untuk sleeper ke Jakarta juga, jadi bedanya ini adalah ruangan tersendiri.
Berbagai jenis suara yang terdengar tersebut bukan suara asli hewan.
Untuk mempercepat proses pengeringan.
Di sini kemarin perawatannya reposisi sama fiksasi.
Soalnya menghindari takut kenapa-napa lah kalau di rumah kan.
Ya, pernyataan dari Pak Mahfud MD itu sudah menyatakan bahwa.
Apakah Anda mengetahui kronologisnya dan informasinya ada beberapa titik serangan juga, Mas?
Nilai ini naik hingga 6 kali lipat dari harga normalnya 20 hingga 30 ribu rupiah per kilogram.
Mereka bilang gini, oh nggak ada loh Her yang khusus ngurusin kupu-kupu.
Makanya muncul faksi-faksi dan faksi-faksi ini turun-temurun.
Sementara Kementerian Kesehatan masih menyelidiki penyebab munculnya hepatitis yang mulai masuk ke Indonesia.
Tembang Nusantara yang pertama belum sempat menyajikan itu.
Kalau di UWU gara-gara bau knalpot ya?
Yang biasanya juga datang di dua penyelenggaraan GP Indonesia.
Bayangin ketika kita terkena bencana banjir.
Rumah sakit ini adalah rumah sakit milik pemerintah pusat, kemudian ada milik pemerintah daerah provinsi, kabupaten kota, dan juga ada milik daripada rumah sakit swasta serta milik BUMN dan TNI Polri.
Indonesia sendiri menjadi rumah bagi 6 dari 7 jenis penyu yang ada.
Nah, setelah getaran terjadi, baru kita keluar gedung dan menghindari tempat-tempat yang memungkinkan pohon jatuh atau tumbang.
Artinya fintech ini sebenarnya bisa ngeliat peluang.
Seperti banyak diberitakan, MK memutuskan memperbolehkan calon presiden.
Karena banyak sekali kontribusi Bapak.
Penyu itu perannya sangat bagus.
Lain halnya arisan lot yang terdiri atas kelompok berdasarkan besaran uang yang disetorkan.
Tetapi yang nanti kita lakukan adalah apakah mereka butuh jamaah di situ.
Kami di PSTC ini merangkul teman-teman masyarakat.
Kita lihat bagaimana kemunculan bintang bintang populer Korea di produk lokal, jadi bintang iklan sampai brand ambassador.
Ini berarti dari setiap 100 liter air bersih yang disalurkan ke pelanggan, 46 liter di antaranya hilang, tak tercatat di meteran.
Motivasinya tuh tinggi banget buat.
Penyelidikan epidemiologi oleh tenaga tenaga kesehatan.
Padahal Anda bukan investor yang pro, kemudian Anda mungkin loss, mengalami loss atau kerugian, sedangkan fasilitas pinjaman itu jatuh tempo.
Saya mau mampir nih ke salah satu stand. Bu, ini yang lagi tren baju seperti apa Bu untuk muslim wanita?
Penyu saja sudah berbuat ya, berbuat baik, menyelamatkan, merawat ekosistem yang di laut.
Twing, twing, weh, sudah jadi. Ini bentuknya rabbit ya Bu ya.
Dan yang ketiga, sudah pasti ada sekian puluh orang setidaknya yang meninggal karena Omikron.
Awalnya sih kayak nggak percaya aja sih, yang bener kayak masuk ke Amerika langsung sih kayak.
Track, proses pro justisia terus berjalan terkait dengan kode etik.
Masih belum ada peraturan yang jelas terkait dengan maksimum bunga pinjaman online ini. Apakah benar?
Jadi kami intervensi di pasar falas dua itu.
Penghargaan yang ia peroleh mulai anugerah tokoh perlindungan anak inovatif KPAI, tokoh muda pemerhati anak,
Dengan beragam ekspresi terhadap pelayanan dari para Karens.
Bapak Presiden yang kami hormati.
Kalau kita melihatnya secara keseluruhan dari beberapa dekade terakhir ini.
Tidak bisa dikatakan demikian ya, karena saat ini masih berproses gitu loh.
Baik, dulu orang berpikir bahwa yang menjadi patokan adalah jenis asetnya.
Ya, insulin muncul gunanya untuk apa? Untuk mengontrol kadar gula.
Yang laris manis di saat Lebaran.
Dan juga sudah bergabung Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak. Selamat sore, Pak Emil.
Dan kita memang di sini selalu bekerja dengan mitra seperti pemerintah ataupun mitra di lapangan.
Hasil penelitian Herawati kemudian diterapkan di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Mendapatkan kegiatan kita akan terlancar dengan baik.
Kan lu.
Rasa kantuk berlebih disebabkan oleh kombinasi konsumsi karbohidrat tinggi dan protein tinggi.
Hendrizal bersama empat orang rekannya.
Jadi bagaimana kita dari diri kita sendiri mempersiapkan diri kita untuk siap kita ketika misalkan bencana itu terjadi.
Kalau minta bantuannya sih ya tentunya kan mungkin saya sendiri kan nggak bisa minta begitu aja dari caleg.
Nanti kasih alasannya kenapa.
Dan Raja Charles III kini juga adalah sosok yang di masa lalunya sangat pandai dan bijak.
Dan dalam masa tenang ini seperti tadi dikatakan.
Jadi saya kira memang apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah itu sangat luar biasa.
Karena nggak mungkin kupu-kupu itu bisa datang kalau habitatnya nggak sesuai.
And gasoline. So that's actually That's a good.
Nah, kalau misalnya memang badan kita sudah cukup kuat untuk melawan gejala-gejala tersebut.
Itu yang belum gue lihat tuh di SM.
Kejadian di Kabupaten Sumedang, angin puting.
Saat ini tengah bergulir sidang kode etik terhadap Ferdy Sambo.
Di BSTC, Iqbal terkesan tentang bagaimana Sutari memanfaatkan pertanda alam.
Mau bahas apa nih kita nih biar enak nih langsung aja. Ya ini kan ya karena kita udah lama nggak tag juga ya, karena
Wilayah-wilayah mana yang rawan gempa dan wilayah-wilayah mana saja yang mempunyai sesar aktif?
Kalau seorang penyanyi itu walaupun mereka itu juga katakanlah penyanyi dan penggubah lagu.
Apalagi kegiatan mendengarkan dongeng memberi berbagai manfaat bagi anak.
Kami mengusung saat ini program proteksi dan produksi.
And he is also an Endeavor.
Saya lihat foto-foto mereka tuh kayak bagus gitu.
Sayuran hingga ditutup dengan adonan tepung lagi.
An ecosystem, there is no waste and everything is interconnected. Now, from
Utak atik kebijakan sejauh ini apakah
Pemeriksaan terus dilakukan hingga Lebaran untuk mengantisipasi.
Di sini kita memang membangun enabling condition atau fondasi-fondasi di mana bisnis-bisnis yang ramah karang ya.
Jadi yang terdengarnya besar suara airnya itu berarti noise-nya.
Kewaspadaan kepada masyarakat, terutama mereka yang memiliki anak-anak begitu ya yang di bawah usia 16 tahun.
Namun biasanya nelayan akan berangkat pada dini hari atau waktu subuh.
Oleh karena itu, kita semua punya kewajiban mempermudah akses pasien-pasien diabetes itu untuk care, pelayanan, termasuk pemeriksaan, screening.
Jauh sebelum listrik menyala selama 24 jam, Dusun Menggala, Desa Karangtengah cenderung mendapat fasilitas listrik yang terlambat.
Platform digital dengan nama Planet Persib ini dibuat untuk menjembatani para supporter Persib yang tersebar di seluruh Indonesia bahkan dunia ke klub kesayangannya.
Ketika itu, salah satu anak Wowon yang juga buruh migran bernama Yeni.
Yang sedang melakukan penelitian atau magang.
Yakni investasi, arisan lot, arisan menurun, dan arisan handphone.
Kali yang kita lihat nomor urut keluarganya itu selalu nomor urut 1 atau nomor
Debit atau ada gaji masuk.
Hendrizal berprofesi sebagai penggali sumur.
Kalau tidak ada informasi mereka tidak tahu ini resikonya setinggi apa.
Selain menjadi tempat pelestarian, Taman Kupu-Kupu pun hadir sebagai area.
Good morning, selamat pagi semuanya. Apa kabar? Mudah-mudahan dalam kondisi baik.
Agak ya di bawah lah gitu ya.
Yang menang bisa langsung chat admin Arisan Amanah Makassar.
Untuk dapil yang tertentu gitu.
Maka tularkan itu kepada orang-orang yang memiliki bakat yang sama.
Biasanya, pendekatan ke paranormal akan dilakukan oleh tim suksesnya terlebih dahulu.
Selamat berpuasa ya Pak ya, semoga lancar-lancar puasanya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Seperti diketahui, Provinsi DKI Jakarta mencatatkan penambahan kasus konfirmasi positif COVID-19.
Oke, kita kasih makan lagi yuk yang lain yuk, karena yang kedua ini udah kenyang kayaknya nih.
Sedangkan mungkin puncaknya kita prediksi antara hari ini Sabtu sampai Minggu.
Oke, berarti dulu nyokap kayaknya sering bawa ke ini ya.
Literasinya juga harus dijalankan.
Baik itu penyu lekang, kemudian penyu blimbing, penyu sisik, dan yang terakhir ditemukan baru-baru ini yang menurut saya amazing adalah penyu.
Soalnya kan asg asg sebelumnya kan gagal terus kan.
So much potential. Huge potential for tourism.
Ada konteks atau implementasi dari nilai.
An integrated sales channel that is robust, it will be very costly. And on the top of that, the cost of
Sejak diterbitkan itu kita akan coba dari 2019 sampai 2023 kita lihat ya.
Setelahnya, terong disiram dengan paduan saus rempah dan bawang bombay yang telah dipanaskan.
Lebih bisa men-tapping sumber pendanaan kan.
Jadi kami sedang mendalami hal tersebut.
Memang tidak bisa dipungkiri sebuah faksi-faksi, kelompok-kelompok di sebuah organisasi itu adalah keniscayaan.
Ada 500 sampai 600 ribu orang datang ke Kota Batu untuk berwisata.
Labkesmas juga harus melakukan pengujian terhadap kasus yang potensi, begitu pula rumah sakit.
Puluhan warga ataupun mungkin ratusan yang masih terkubur di bawah puing-puing reruntuhan.
Oke, kita akan mulai perjalanan panjang hari ini. Let's go.
Dan bagaimanakah masa depan e-sports di Indonesia?
Jadi yang membuat saya yakin bahwa gerakan ini mengarah kepada gerakan teroris itu karena rumusan dari Yoweri Museveni tahun 2001 juga.
Rata-rata 1,7 cm per tahun.
Saya kira tentu masing-masing kepala negara ada.
Lu tinggi SMP berarti udah lumayan nih, 180-an udah SMP. SMP.
Tidak memberikan informasi-informasi.
Tell me a little bit more.
Dari Doha dan dari Dubai.
You the best of luck in
Dikenal sebagai rajanya penyakit autoimun.
Masih Kukar ya Kak? gitu. Kukar ya dulu ya?
Hingga bantuan kesehatan tiba.
Denita Wawn mengatakan upaya yang dilakukan untuk memajukan industri ini masih belum mencukupi.
Ini sempat ini kurang lebih terganggu untuk beberapa saat. Ini.
Di RW 05 ini setidaknya, permisi Mbak, boleh sebentar ya. Setidaknya ada 98 ekor kucing yang terdaftar di sekitar RW 05 Sunter Agung, Jakarta Utara.
Makanya harus ada lembaga lembaga lain yang bisa mensupport kewenangan dan kontrol Kapolri itu.
Ganjar direncanakan mengikuti pembukaan MTQ nasional.
Tetapi juga aktivitas yang mengasah motorik anak dan kreativitas dengan membuat beragam karya.
Rohani akhirnya berhasil menghilangkan.
Kalau tadi sudah melihat bikin kertas kayak gini kemudian jadi bagus.
Dengan sejumlah persyaratan tentunya tadi seperti yang sudah disebutkan oleh Mbak Irma.
Tapi ini Kak Difta sendiri ya, Abu sendiri kan as a fan Garuda kan udah lama banget ya, dari zaman kecil banget dah.
Terus sekolahnya juga sangat mendukung non akademik yang berprestasi gitu ya, bener-bener mendukung banget sih.
Producer islands, like Sumatera, Kalimantan, Sulawesi.
Tadi pagi gue search Bukit Sion kan.
Kalau gue lihat musuh musuh dari Jabar pun kuat kuat banget ya.
Bu Chandra, tadi sebelumnya saya udah jelasin bahwa dari 15 film dengan jumlah penonton terbanyak, 9 di antaranya film horor.
Berkonsep zero waste pertama di Indonesia. Ornamen.
Bang Jul cukup kasih uang tunai tanpa amplop disertai stiker caleg yang nyebar uang cendolnya.
Pertimbangannya apa, Mas? Akhirnya oke, kita tambah lagi.
Kulit bersisik merah warnanya.
Karena saya hampir yakin dalam waktu minggu-minggu ke depan akan ada perkembangan ilmu yang baru untuk penyakit ini.
Tapi harus diingat adalah tadi bunganya, kemudian juga tetap harus tanggung jawab untuk membayar.
Iya, kenapa di Jakarta Barat banyak yang begitu ya, Der?
Yang kita lakukan di Indonesia sendiri di dua tempat ini memang berbeda.
Mereka punya genre sendiri untuk lagu-lagu Minahasa gitu.
Pelabuhan kecil namanya Sunda Kelapa. Kan.

Jadi yang paling sering di-highlight sama tenaga kesehatan.
Sebelum kita masuk ke topik nih, kita nanya dulu nih.
Tapi memang bisa saja semuanya itu ada hubungannya begitu.
Dengan dosis kecil sambil terus dipantau secara hati-hati kondisi dan gejala yang dikeluhkan pasien.
Jika sudah dinyatakan sehat, jemaah diperbolehkan untuk langsung pulang ke rumah masing-masing.
Mereka kabur dari satu tempat ke tempat lainnya.
Seperti itu saya juga.
Alhamdulillahnya dia yang megang gitu kan.
Capaian itu ditandai pertumbuhan produk domestik bruto.
Martinus yang memiliki hobi fotografi.
Iya makanya udah sepi nanti kan.
Sama mereka-mereka. Kita pindah ke YouTube nanti. Itu nanti kalau udah ketemu lah. Sekarang kita.
Kemudian behavior kupu-kupu dewasa itu ya harus benar-benar ditunggui.
Bo. Terus gue liat-liat kayak.
Lapor dan konsultasi ke dokternya.
Terus juga dari atas juga kena.
Korika ini suatu wadah sekarang.
Jadi lebih turun dikit itu udah.
Buka tutupnya pakai apa, Mbah? Coba lihat, Mbah. Kalau
Dan lain-lain itu maju sebagai calon anggota legislatif di daerah atau di dapil yang mana.
Sini mulai jadi Pak Edi, viral Pak Edi itu mulai 2018.
Sampai ngomong, kamu ini mau kuliah atau basket?
Saya sih sama semuanya nyaman ya.
Sehingga dokter akan melakukan pemeriksaan penunjang untuk memastikan diagnosanya.
Terus dapat info juga katanya di sini ada wisata baru gitu kan.
Habis makan kenyang, terbitlah kantuk.
Jadi ini bagi saya bentuk-bentuk seperti ini tidak akan baik untuk politik di Indonesia.
Bisa kerumitan-kerumitan, pelanggaran-pelanggaran apa yang bisa terjadi, Mas, kalau ini diteruskan?
Namun bukan berarti hal tersebut tidak menunjukkan masalah yang lebih besar pada gerakan politik sayap kanan secara global.
Lalu nanti ada kayak pembusukan politik.
Selain itu, hingga saat ini juga sudah ada tiga nama bakal calon presiden.
Profesor Robson mengatakan pasokan antibiotik terbatas.
Untuk lagu Serasa itu lagu yang seperti apa itu?
Waktu itu nggak boleh memungkinkan apa namanya siswa berbiasiswa main gitu. Iya.
Sehingga tidak dilalui oleh kendaraan umum ataupun juga kendaraan pribadi.
More resources for supporting the people around those young men.
Jadi kayak penasaran sama sebenarnya itu gimana gitu.
Mulai beroperasi Januari lalu, Arisan Amanah MKS menghadirkan 4 paket program bisnis.
Itu dihindari oposisi yang kuat itu.
karena tiga dari lima atau enam orang yang diperlukan untuk melindungi anak di bawah umur
Karena ini merupakan rasa perwujudan, rasa terima kasih masyarakat kami.
Pusat Batik Trusmi ini luar biasa ya, banyak pilihannya, kemudian lengkap gitu.
Di kawasan Kemang, Jakarta Selatan, hanya pengendara tertentu saja yang dapat melintas.
Nah, dengan demikian yang tempat-tempat yang tadinya kita belum lihat ada kupu-kupu jenis itu.
Itu bisa menjadi atraksi wisata.
When we look at the market, 30 to 65%
Jadi kita memang betul-betul harus waspada.
Jadi mungkin bagi saya dan bagi semua saudara saya yang ada di tanah air.
Kalau mandu dari Korea, yang aku tahu sih itu.
But what I want to explain about.
Nah, waktu pertama kali lu datang ke sana, lu udah tahu itu atau belum, Tih? Oh, gitu.
Embel-embel untuk mendapatkan sesuatu. Dan akhirnya urusan kami dengan alam, urusan kami dengan Tuhan.
Perbanas dulu kan emang ada kan khusus kalau anak basket.
Suatu alat sebenarnya, alat yang bisa.
Berarti kita sudah dikatakan memperoleh keuntungan.
Definisi dari kecerdasan itu sendiri.
Di mana sebenarnya memang terumbu karangnya bagus sekali.
Cinta banget sih sama mereka dan terima kasih.
Sehingga yang biasanya kalau secara universal ini satu hole biasanya 3 kali pukulan.
Bahkan belakangan saya tambah lagi juga dengan 3L.
Tren gaya rambut di Korea sendiri seberapa dinamis sih, seberapa cepat gitu?
Ia merasa frustasi dengan sejumlah faktor yang menurutnya merupakan hambatan dalam meningkatkan pasokan.
Jadi pemakaiannya selalu 0, 0, 0 gitu.
Jenis kerjasamanya adalah salah satu perusahaan yang memang memiliki izin jasa akses internet.
Magnitudonya 1,5 hingga 2 cm per tahun.
Karena kan menjaga lingkungan itu tidak langsung kelihatan.
Maka sangat perlu kita untuk bisa menjemput bola.
These needs in education, but we have the
Ponzi, piramida, money game, dan berbagai jenis penipuan berkedok investasi lainnya.
Lihat aku lagi bersih-bersih gitu.
Dengan maksud jangan terjadi korban lebih lanjut.
Om saya ada yang lebih tinggi, cuman anaknya juga nggak setinggi saya juga.
Diterapkan juga di kota-kota lain.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Sidoarjo.
Merupakan alternatif cara untuk mengisi waktu libur bersama keluarga pada akhir pekan.
Belum banyak yang mengetahui bahwa dirinya memiliki minat melestarikan kupu-kupu.
Sempet, oh itu obatnya kalungan mengkudu.
Nah, namun ternyata apa namanya?
Nah, dengan lahan terbatas, tapi kami berusaha untuk bisa menanam makanan dari rumah.
Walaupun latihannya maksimal tuh UPH latihan 1,5 jam, itu paling maksimal, Kak.
Penularan juga bisa terjadi jika mengkonsumsi daging hewan liar.
Tapi kenapa akhirnya Kak Wiwin mutusin untuk lanjut tuh, Kak?
Ngerasa ya mungkin secara speed mereka emang kalah ya kemarin ya.
Manfaat untuk supir sendiri apa dengan adanya pemeriksaan ini, Pak?
Jadi bagaimana komputer bekerja itu tergantung.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.
Sebagai negara yang punya banyak unsur magis.
Asuransi sosial yang sifatnya adalah gotong royong.
Untuk membawa Arsenal unggul.
Saat ini jalur Gaza juga sudah masuk musim dingin sehingga beberapa kali sudah turun hujan.
Untuk menghidupkan Love Caca sendiri, Genexyz menaruh banyak perhatian pada perilaku dan cerita latar belakang sosoknya.
Oke, emang pengen lu punya cita-cita untuk NCAA kah?
More and more people wanting to.
Istilah yang sering muncul di masyarakat adalah gerbong-gerbongan gitu.
Uniknya, kue ini bisa dibentuk sesuai pesanan, mulai dari landak, tikus, kepiting, dan lain-lain.
Seperti yang diumumkan oleh WHO tersebut.
Kita kembalikan jangan dalam bentuk.
Risiko tinggi tertular dan risiko tinggi untuk mendapatkan infeksi yang berat.
Bukan hanya oleh segelintir.
For example, start to tighten the mobility because of the rising case of the COVID-19, for example, the transaction will go down. So from
Sampai nantinya ada hasil penelitian dari Kemenkes dan juga BPOM.
Nah, setelah mereka datang lokasi, kita lakukan screening, Mbak.
Pemerataan internet dan pembangunan infrastruktur digital.
Teksturnya itu kenyal-kenyal, berpadu sama tepung dan juga yang lainnya itu crispy.
Perjalanan jelajah mudik dimulai dari kota Semarang.
Itu makan apaan kak 197 SMP?
Kemudian juga ada GoPay.
Kemudian juga debit air yang tinggi sehingga kemudian bisa menghasilkan energi listrik.
Tapi kalau penerbangan ke Lombok dari tempat-tempat yang tadi Mas Andi cerita.
Yang disampaikan oleh Dilail Abimanyu.
Di At Your Service, masing-masing maid dan butler itu memiliki
Pengolahan yang berjarak sekitar
Sufiani Tanjung, Aryo Asmoro, Jakarta.
Yang ingin digunakan begitu. Pak Tongam, ini mungkin.

Di mana Israel tak ada hentinya menyerang dari darat, laut, dan udara.
Lalu saya banyak bertanya.
Kalau selama ini pengawasan diserahkan ke internal.
Si perusahaan ini sama lah CNN ini, dia comply nggak?
Kelas mendongeng pun menjadi salah satu bentuk regenerasi pendongeng.
Adalah kompensasi daripada para
Dia jarang update soal basket tuh.
Saat sedang menikmati hidangan, seorang maid pun datang.
Yang sulit mendapat suplai air bersih dari PDAM.
Ternyata menjadi dakwah jitu untuk menarik minat anak muda untuk mencintai masjid.
Dengan produksi 120 film dan diperkirakan hasilkan 500 juta rupiah.
Jadi hukum itu diberlakukan kepada siapa saja, termasuk kepada menteri yang sedang menjabat.
Beli GoFood, belinya makanannya apa?
They start to save it not only buying the food and beverages, but
Tuh ya basket aja gitu kan.
Team, of course, inviting me to.
Baik, baik. Terima kasih atas insight-nya Pak Marty Natalegawa.
Sesampainya di bandara di Indonesia ya, di Soekarno-Hatta dalam hal ini nanti,
Padahal presiden sendiri sudah menegaskan bahwa pemilu tidak akan ditunda.
Mungkin tidak hanya miliaran, bahkan bisa sampai triliunan ya.
Tapi juga untuk semua yang mau belajar tentang konservasi.
Memaksa anggota keluarganya untuk menjadi pemimpin.
Ternyata penyempurnaan infrastruktur jalan sudah dilakukan sepanjang 35 km.
Keseluruhan rasa dari jeroan ini hampir menyerupai ati ampela, namun tak begitu pekat.
Teman-teman yang mau searching, baca-baca itu di mana tuh?
Terus jadi semenjak itu kayak SMA 3. Oh.
Eh, apa sih waktu terakhir timnas tuh lu?
Selamat sore waktu Indonesia, Mas Fikri.
Yang berada di kamp pengungsi Jabalia, Gaza Utara.
Di sini selain nasi uduk dan juga bakmi, salah satu menu paling best seller adalah si gohyong ini.
Latihannya terus Jumat, Sabtu, Minggu kalau gak salah.
Pemegang rekor muri dunia Indonesia mendongeng nonstop terlama 8 jam lebih.
Karena tidak hanya dipadati oleh pembeli langsung, kini nasi liwet Busri juga bisa dipadati melalui aplikasi pesan makanan daring.
Sulit nih Bu untuk anak anak sekarang apalagi tuh.
Sebagian pembeli yang datang berasal dari luar Surabaya.
Kita tidak tahu bahwa di sekitar rumah dia, dia sudah menguburkan 10 orang.
Dari superhero-superhero tersebut dan juga ini ada hubungannya juga dengan jarum suntik.
AI apalagi kalau sudah menjadi AGI, sudah seperti manusia, ini sesuatu yang harus kita waspadai.
Ya, betul. Satu itu kemungkinan probable ya kalau kita melihat dari hasil pemeriksaan laboratorium.
Daging kambing kemudian dibentuk memanjang dan dipanggang hingga matang.
Ya saya jadi kampus ya sempat nilainya jelek juga dosennya.
Untuk melihat efektivitasnya secara jangka.
NRW adalah tingkat kehilangan air PAM ketika didistribusikan kepada pelanggan.
Masih baru pertama kali main pro kan.
Dari aksi Kamisan tapi tidak melakukannya.
Presiden juga sempat mencoba sensasi duduk di balik.
Aku mau belajar ah, nanti kalau udah besar aku mau belajar dongeng.
Dialah Yadi Mulyadi, relawan asal Subang, Jawa Barat yang sempat mengadu nasib dengan berjualan di Jakarta.
Dua baris aja, dua baris.
Berkembang sudah cukup lama.
Ini ide MRT LRT sudah ada.
Jadi ada beberapa contoh-contoh gitu ya.
Di hati loh, bukan di pikiran mereka.
Yaitu lapisan lendir seperti jeli, air, dan minyak.
Bagaimana kalau kita berangkatnya
Nah, sebenarnya yang membuat Erick Thohir di sini menjadi salah satu tokoh menteri terpegah dan engagement tertinggi itu karena platform yang digunakan dan cara campaign yang dia gunakan gitu.
Terima kasih ya sudah bergabung pada Showbiz Corner on Connected pada malam hari ini.
Air bersih di permukiman juga bisa timbul.
Sudah diselenggarakan menahun.
Hadir diperiksa, sementara tiga pemeran wanita dan seorang pemeran pria tidak hadir dengan alasan beragam.
Korban tersengat listrik saat asik bermain dengan bergantung sembari berayun di kabel penyangga.
Ini masalah polusi Jakarta ini kan.
Lebih banyaknya penerbangan langsung menuju Lombok.
Apa pesan lu buat temen-temen yang pengen nekunin basket?
Susah banget izinnya dan gak terlalu dihargai gitu. Hmm.
Terima kasih Mbak Prita sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Terutama jelang nanti libur Lebaran.
Hanya saja bagaimana kompetisi sehat antar personel, terus fairness itu harus terus dikembangkan.
Kan nanti ya beli pasar itu kasih promosi macam-macam.
Hingga pukul 10 pagi waktu Arab Saudi.
Tidak hanya untuk akses internet saja gitu loh.
Selain itu mereka juga mengalami trauma, Pak.
Jadi pas itu saya tuh kayak memang dikasih kesempatan aja buat ke sana.
Karena memang posisi tektonik Indonesia itu di antara beberapa lempeng aktif.
Ko Elin juga masih muda Cen sebenarnya.
Ia memenangkan kategori perintis lingkungan karena dinilai mampu mengatasi masalah sosial, budaya, dan lingkungan di wilayah metropolitan yang rentan terhadap perubahan iklim.
Jadi kayak sebenarnya bisa ikut cup yang lain, cuman kayak.
Banyak yang masih berada di kelurahan dan kecamatan dan belum dikirim.
Sekitar 44 unit telah dibangun di rumah-rumah warga yang beternak hewan sapi atau babi.
Sadisnya, tentara Israel membunuh warga sipil.
Bagi anak-anak yang diberi nama Pekan Ceria.
Dimaksudkan agar koordinasi, sinkronisasi, harmonisasi, kerjasama yang baik.
Di Surabaya dia tetap latihan gitu.
Jadi ya nggak ada, nggak gue pakai.
Dan perlu ketahui rumah sakit Indonesia sampai saat ini masih belum bisa beroperasi.
Rasa penasaran membuatnya melakukan eksplorasi di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Lebih mengantisipasi jika ada pesan-pesan yang masuk.
Di mana kasus kematian gagal ginjal pada anak juga berhubungan dengan obat yang dikonsumsi.
Kalau tidak ada saling pengawasan, saling mengawasi, deteksi dini terhadap kesalahan-kesalahan itu tentunya tidak.
Pelaku yang menyebarkan data pribadi ini.
Dari pandemik ini, nomor satu, saya punya tim kerja yang solid.
Esensial lagi adalah memperbaiki sistem di internal partai politik tersebut. Itu yang selama ini sering kali.
Ini apakah kemudian Pemprov DKI sudah membentuk tim-tim khusus untuk menangani kasus ini di lingkungan Dinkes DKI?
Itu pun kebul-kebul itulah.
Enggak, dia nggak ada. Soalnya ngobrolnya pakai bahasa Indonesia.
Wisatawan itu datangnya hanya ke daerah tertentu saja.
Yang penting makannya ayam satu ekor kak.
Sehingga kemudian tidak terjadi lagi lonjakan kasus seperti
Dua kali dalam sebulan.
Yang penting bisa tidak terlalu jauh dari Akal sehat. Akal sehat.
Mari kita biasakan hidup dengan pola hidup bersih, sehat.

Meski begitu, masih banyak pengguna KRL yang kebingungan.
Dalam masa pembangunannya, Anies mengatakan seluruh taman disesuaikan dengan kebutuhan warga setempat.
Gitu mah ayam om. Gimana ya kalau gue dari SM sebenarnya gue kurang banyak nonton SM sih. Beberapa gue seringnya nonton kayak Bali United atau enggak Prawira, Indonesia Patriots gitu.
Muhammad Iqbal Maghribi Janet adalah salah satu peserta magang di BSTC.
Kemudian yang ketiga adalah pengembangan talenta.
Ya mudah-mudahan sih ya semua klub memberikan rezekinya.
Media punya peran yang cukup aktif dalam mengawal pemilu 2024 ini.
Aplikasi yang berisi informasi tentang jenis dan persebaran kupu-kupu di Indonesia.
Cuma nanti ada tertentu syarat-syarat yang harus disiapkan biasanya seperti itu.
Butuh poin-poin penting. Selain Andre.
Di Inggris sudah dilaporkan 75 orang yang meninggal, belum lagi dari Amerika, dari mana-mana, dari India dan sebagainya.
Karena biasanya ini saya generalisasi.
Tetapi karena ada penyalahgunaan wewenang ya dari Pak Menteri ya sebagai kuasa pengguna anggaran.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Ini berkaca atau belajar dari Gambia, Afrika Barat.
Seluruh gedung ini.
Tuh dari si Jan asisnya. Nah,
Kami akan rubah menjadi rock atau jazz.
Yaitu tes antinuklear antibody atau ANA.
Tetapi tahukah Anda apakah masuk angin ini ada dalam dunia medis?
Warkop NYC menyajikan menu mie instan.
Idealnya, manusia dewasa mengkonsumsi daging 50 hingga 100 gram per hari.
Jadi mungkin KI atau Konservasi Indonesia ini adalah organisasi yang bekerja di bidang lingkungan.
Dalam hal penjualan, BYD ini telah berhasil melampaui produsen mobil listrik asal Amerika Serikat, Tesla.
Karena biasanya hepatitis akut ini jarang yang berat.
Dari setahun tuh udah persiapin.
Yang terdapat pada makanan kaya protein.
Karena memang kesalahannya memang sangat sangat besar sekali.
Seperti saya sampaikan tadi, dari waktu ke waktu akan ada penyakit yang dilaporkan ke WHO.
Ini saya belanja di sini gamis untuk dijual lagi.
Gemah Ripah Jinawi, hutan masih ligung lewang lewung, kepingin apa pun masih ada.
Di situlah Kak Awam rutin mengadakan acara mendongeng bagi anak-anak di lingkungan sekitar.
Lalu, oh ternyata apa yang saya lakukan ini ternyata juga dilakukan oleh beliau-beliau.
Kami masih menunggu korban-korban lain.
Selain razia PKL, kendaraan yang parkir sembarangan juga jadi sasaran patroli petugas suku Dinas Perhubungan.
Ini Chen, sampai tadi kita udah sempet ngomong.
Jadi lingkungan kita juga lebih bersih ya.
Yang pertama adalah dianggap kinerjanya tidak bagus.
Berbagai kasus korupsi besar telah ia tangani.
Tapi Perbanas juga bisa diperhitungkan sih kayaknya sih.
Jadi saling apa namanya WA, kalau mau telepon itu sudah tidak perlu melalui tim masing-masing.
Kan yang terlihat di masyarakat kan ketika
Taruhan antar pelajar, antar kampung.
Berarti umi lu tuh sebenarnya emang pengen masukin lu ke basket.
Karena memang ada rasa gurih-gurihnya dari campuran menteganya.
Wah, lihat tuh pemirsa, dari lembaran kertas ini jadi berbagai macam bentuk yang bagus.
Chief Executive Officer Genexis Belinda Lewis menjelaskan MetaHuman adalah karakter tiga dimensi yang dibuat seperti orang sungguhan.
Yang penting dua-duanya itu lah ya.
Aduh, ilmunya itu dapet dari mana tuh, Cen?
And helping them to pull the young men away from.
Nah, emoticon tadi yang Anda sebutkan tadi dalam bentuk kata-kata itu terasa seksi di kalangan Gen Z.
Siapa pun bisa terlibat dalam pendataan kupu-kupu yang membantu pelestarian kupu-kupu.
Dan inilah yang diupayakan oleh Korika sebagai orkestrator.
Karena memang memberikan keuntungan yang sangat besar dengan jumlah yang besar dan waktu yang sangat singkat.
Menyatakan bahwa mereka puas.
Kalau kuoti itu biasanya ada bihunnya, pakai kucai.
Makanya kalau saya menyampaikan bahwa adanya disease outbreak news ini.
Bukan cuma beberapa lagi, tetapi banyak petugas ataupun juga pegawai negeri sipil.
Sekaligus cari vaksin.
Jadi kalau kita setelah sahur langsung tidur nih, langsung istirahat.
Dan basketnya tuh udah kedengeran dari lama sih sebenarnya, gue denger dari angkatannya Yeva tuh, angkatan gue.
Karakter development kita pas basket kan bagus banget sih kalau menurutku.
Bila umumnya adonan dicampur jadi satu, di sini lapis per lapis. Mulai dari tepung, cincang daging ayam, rumput laut, tiramnya.
Untuk itu, harus dipilih makanan yang rendah lemak serta rendah gula.
Makanya ketika pandemi sudah berlalu, kami bisa melakukan aktivitas seperti sedia kala.
Dalam analisa Maman, aksi penipuan yang dilakukan bisa bergeser menjadi pembunuhan ketika pelaku merasa terancam.
Iya, tapi emang gue liat tuh waktu Jabar 2016 itu emang squadnya lengkap banget sih.
Kalau pasokan untuk industri itu bisa.
Sebaiknya hindari mengkonsumsi daging kambing atau domba.
Nah, AI bisa membantu seorang radiolog untuk menganalisis ya dari citra tersebut dengan lebih cepat dan lebih akurat.
Artinya tarif wajar itu memang dibentuk oleh pasar itu sendiri.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Secara performa kan dia 5 pertandingan pertama kan emang oke gitu.
Untuk Terumbu Karang Sehat Indonesia.
Mengingat Ngeri-Ngeri Sedap belum pernah melaju di festival film internasional seperti film-film perwakilan Indonesia ke Oscar sebelumnya.
Jadi bagi kita daun bolong itu lebih indah daripada daun yang bagus gitu.
Tapi benar, saya curious begitu, saya penasaran.
Rem akan dihapuskan mulai menyeruak.
Memang kan kayaknya kelurahan ini dia untuk pendataan juga.
Di 2021 kami dari BUMDes melalui unit usaha Insanak, kami menyisihkan sebagian pendapatan kami untuk membeli salah satu server.
Karena kan yang mirip-mirip secara budaya ada kan.
Iya, itu satu TPS.
Alat yang sudah diberikan oleh pemerintah daerah.
Karena saya belum pernah mendengar lagu-lagu pop Bali begitu.
Karena polanya adalah kolaborasi.
Mari kita sambut alumni Bukit Sion.
Karena dia buat saya ngebukain jalan.
Saya ganti di karena sudah ada.
Kalau potret dari CNN Indonesia seperti apa, Mbak Desaf?
Warga membentuk organisasi pengelola PLTMH yang mulai beroperasi pada 2008.
Tapi kemarin di pertandingan terakhir itu lawan SM, gue udah gak nyangka juga sih mereka bisa istilahnya mangkas poin segede itu ya sama SM gitu.
Di, lu lulus kapan sih, Di, sama Yesaya?
Kampung Dongeng Indonesia berdiri sejak 2009.
Depresi, bahkan kena gangguan mental karena gagal di pemilu.
Diperuntukkan bagi siapa pun yang ingin belajar atau menjadi pendongeng seperti dia.
Tensinya segala cuma dibanding kayak Yuda atau Yesaya mungkin dia salah satu yang slow start di Indonesia Patriots ya.
Tak disangka, kupu-kupu mulai menyambangi halaman rumahnya.
Nah, kasus yang di-report atau 114 kasus, ini kasus yang disebut sindrom jaundice atau penyakit kuning ini.
Tapi Kak emang bener bener gak pernah pisah ya kak ya?
Makernya ada Cio Manuputty, ada Eda Muhammad di bawah, terus ada Firdan juga.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bedanya, Wowon CS sekaligus mengeksekusi keluarga sendiri.
Yang selama ini telah sedemikian kuatnya dan sebagian penting kontribusinya mungkin.
Jadi ada suatu alasan lah kenapa mau ke Telkom kan.
Give them a chance to grow.
Itu paling paling bagus karena bandwidthnya luar biasa besar.
Nah, bisa dijelaskan kenapa memilih seperti itu, Kak Awam?
Jika biasanya menu lontong disajikan dengan kuah santan.
Kapan? 5 grup aja.
Nah, di situlah akhirnya kami tertarik dan terpanggil untuk menyelamatkan, itu ceritanya.
To all these micro and small enterprises, right?
Para pedagang pun membuat kemasan-kemasan kecil hingga 25 gram.
Mbak Desaf, kita akrab menyapanya Mbak Desaf di kantor. Selamat malam, Mbak Desaf.
Irisan lontong dipadukan dengan kupang yang telah diracik menggunakan bumbu petis dan kuah kaldu.
Karena kalau ikan laut itu lebih banyak gizinya.
Mau ngapain di sana? Bikin podcast berjamaah gitu. Kita mau deep talk, kita deep talk dong.
Saya pun berkunjung ke Museum Batik Trusmi, terletak di jalur Pantura Cirebon.
Dan pas itu juga mulai-mulainya baru telat. Oke.
Kita tidak tahu bahwa air yang di luar itu asalnya dari mana.
Sambil melihat dan berinteraksi langsung dengan beragam satwa yang ramah anak.
Yang kedua, kita juga segera akan memutuskan untuk menggunakan Euro.
Ini kalau misalkan gendong yang gedenya berani nggak?
Mendeteksinya, satu tadi Gibran Rakabuming Raka menjadi wali kota Solo, ada
Dan ini sudah diangkat menjadi sirkuit terindah di dunia.
Memandang keluarga kerajaan Inggris ini sudah tidak terlalu berpengaruh begitu dalam kehidupan mereka.
Betul, itu yang menjadi apa namanya yang kita lihat kenyataan sekarang ya.
Atau menginap sejenak dan mengambil batu.
Terus kalau dimarahin kan emang keras ya Mas Wahyu.
Dikatakan bahwa meskipun tingkat lowongan kerja berada pada titik terendah.
Biasanya kan main football sama basket sih.
Dari hal tersebut memang aliran dananya masih terus ditelusuri ya Pak?
Dan dokternya bisa mungkin fokus ke hal yang lain.
Sebagian kecil bakteri memiliki pertahanan alami.
Kalau Anda lihat, apakah berarti fatality rate kita tinggi terhadap kasus hepatitis akut ini kalau dibandingkan di Inggris dari 70 kasus 47 sembuh, kemudian satu mengalami transplantasi hati?

Atau bahkan bagi dia jangan-jangan agama nggak bisa menjawab.
Mengingat kehadiran neonazisme yang sudah lama ada di New South Wales.
Itu udah sampai sana teknologinya.
Jadi betul-betul tokoh yang penuh pengalaman dan sangat bijak dalam menyikapi berbagai masalah. Demikian.
Kita akan membahasnya dengan Marty Natalegawa, Menteri Luar Negeri periode 2019.
Dalam pertemuan tahunan industri jasa keuangan 2023 Senin pagi di Jakarta,
Begitu semuanya sudah diarahkan untuk evakuasi dari bagian dalam gedung.
What the BRI Venture has been doing.
Nah, langkah berikutnya adalah tentunya kalau mereka bukan termasuk dalam kelima jenis virus ini, ada pemeriksaan lebih lanjut yaitu mengetahui apakah dia adenovirus atau tidak.
Menular atau wabah seperti sekarang ini terjadi.
To be really cautious of those on.
Jadi WHO memasukkan ini di dalam namanya DON, Disease Outbreak News. Disease Outbreak News.
Orang tuaku justru mengerti sih.
Tapi kini gyoza dikreasikan dengan ragam isian dan saus pendamping.
Yang naturalisasi itu Lester udah cocok atau emang lebih cocok kayak Dio Lohon atau Mike? Kalau.
Sementara kalau bunga paylater ini berbeda-beda.
Tapi bakat tinggi udah kelihatan belum, Kak? Kan belum tentu.
Daripada kita cuma tidur-tiduran di rumah gitu kan, males.
Atau semua yang daftar udah pasti boleh hapus tato gitu?
Begitupun yang dirasakan seorang kakek bernama Yusuf Khalil.
Jadi ini lagi main Amartha Hangtuah lawan NSH Mountain Gold sekarang.
Gara gara waktu itu kan udah masuk GM kan.
Itu udah kempes, udah selesai.
Sampah non organik seperti plastik dan
Pak Anton, jadi ini kan cukup lama juga kan itu waktunya dari jam berapa?
Itu totalnya itu hampir 300 triliun.
Tapi aku nggak setuju sih sama yang namanya senioritas.
Kemudian mengganggu si singa itu, kemudian ditangkap.
Dan penurunan yang dicapai sebaiknya adalah penurunan lemak tubuh.
Nah, Kak, tapi pertanyaan gue kenapa ada Pak Anies ya? Iya. Kan di Bogor.
Khalil dan Said Juma juga harus merasakan.
Tadi gimana Ti? Mungkin boleh diulang.
Kita harus paling gampang harus diduitkan kan.
Mari kita menjadi bagian daripada pola hidup bersih dan sehat.
Dibanding Kamboja, kita ini lebih rendah.
Atau kalau makannya mau lebih itu nambah.
Ia pun turut dimentori oleh Kak Awam agar bisa mengembangkan potensi menjadi pendongeng. Mendongeng untuk anak.
Yang kita bicarakan bahwa pasien diabetes itu risiko tinggi untuk tertular.
12. Oh, dari jam berapa nunggunya, Pak?
Makanan yang bertekstur kenyal itu perlahan lahan akan keluar dari bungkusnya.
Di areal makam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
Tapi banyak banyak ceritanya gitu. Salah satunya yang tadi kita lagi rumpiin pas trailernya main.
Keluarganya adalah kepala daerah di sana. Ada potensi pengerahan Pengerahan. Sekali nih.
Tibalah kami di sebuah aliran sungai kecil.
Karena sianida itu kalau sudah dalam proses perebusan itu akan hilang dan bisa menguap.
Dari KKP, Pak Firly juga begitu.
Jadi tidak membebani pemerintah.
Meski sejatinya rendah lemak, tak sedikit orang yang khawatir mengkonsumsi daging kambing.
Di mana tidak sedikit juga cerita-cerita dari para penonton yang kecewa.
Melihat sosok ayah saya, jujur ya, ini adalah sosok pahlawan buat saya yang pertama itu.
Para pelaku UKM souvenir ini tidak boleh menggunakan gambar atau bentuk maskot Piala Dunia U17 Indonesia, Bakuya.
Ada yang unik dari kafe ini karena kafe ini mengusung konsep Maid and Butler Cafe.
Apalagi di era media sosial ini.
Pada Selasa 19 September, setelah pemanggilan kedua dan ancaman bakal dijemput paksa,
Dan pemeriksaan mereka yang terakhir sekitar ya katakanlah November Desember.
Pada waktu COVID itulah memang internet Insanak itu berperan aktif memang di kegiatan pembelajaran di sekolah.
Kami mengajukan kepada provinsi.
Mengatakan, tidak bisa semua pilihan itu diserahkan kepada masyarakat. Masyarakat punya hak.
Warga Gang Cemara Hijau merasakan manfaat dan menikmati hasil pertanian dan perikanan yang dikelola bersama Karang Taruna.
Hanya kepada bangun infrastruktur, yang penting ada akses internet.
Ini penyusutannya dahsyat juga.
Pasifnya sifatnya tidak pasti, bergantung pada bagaimana aset produktif tersebut memang bisa.
Nah, data Kemenkes mengatakan bahwa dari 13 orang yang terkonfirmasi positif tersebut,
Akademi gimana sih kak latihannya?
Penggunaan air tanah di Metropolitan Jakarta.
Itu menentukan kawasan konservasi Raja Ampat.
Sebelumnya, Menteri Perdagangan M. Lutfi mengungkapkan
Misalnya ya, saya bertanya.
Dua tim di IBL musim ini yang belum meraih kemenangan loh.
Dianjurkan untuk tidak sering menyentuh kelopak mata.
Building this distribution, long distribution sales channel. Started with the principal, big distributor, small distributor.
Mbak Titus, ini kenapa sih dalam perawatan telur penyunya ini harus pakai bak-bak seperti ini?
terutama untuk para wanitanya ya.
Kali ini kita merasakan keragaman dan keunggulan dari budaya.
Agak mules gue nih.
Waduh, nggak bisa gue pantun.
Banyak cara untuk menghibur anak-anak agar tetap antusias menjalani vaksinasi.
Lalu kemudian sisi atasnya dibiarkan terkukus dengan menambahkan sedikit air pada wajan.
Nah, itu adalah partai komunis yang kuat tuh.
Dari 3 bulan itu akan dilimpahkan karena ini menyangkut aturan mengenai ketentuan pembatasan.
Iya, kelas 3 SMA.
Karena anak membawa bekal misting dengan minuman tumbler itu sendiri.
Jadi harapan saya, contohlah Pak Sutar gitu loh.
Oke, jadi saya harus luruskan.
Hal tersebut mesti dilakukan agar tidak terjadi kepunahan lokal.
Mereka memperkirakan untuk data DM tipe 1 pada anak yang di bawah 20 tahun itu 13.000.
Di titik tengah ini misalnya pelaku atau korban.
Jadi memang kita juga belum bisa memutuskan, menyimpulkan nih.
Nah, kalau sudah comply, dia sudah berusaha paling jauh gitu ya.
Pasal-pasal Perkap 7 tahun 2022 itu tentunya rekomendasi PTDH itu yang harusnya diambil.
Dengan cara vaksinasi, dengan cara pengendalian populasinya itu sterilisasi.
Jadi kayak mereka nggak
Masjid Cut Mutia resmi diresmikan sebagai masjid tingkat provinsi oleh Gubernur DKI Jakarta Ali Sadikin pada 18 Agustus.
Dan kemudian denominatornya, artinya pembaginya.
Bahkan ada juga yang hanya mengalami serangan migrainnya di saat haid saja bisa demikian.
Using public transportation. Still.
Nah, maka lalu kita rancang.
Bapaknya ini juga hotel juga di Bandung Negeri. Itu kalau nggak salah di Bandung.
Yang memiliki diabetes takut untuk divaksinasi karena takut berdampak kepada penyakitnya begitu.
Ada orang sakit, dia komplikasi antara penyakit A sama penyakit B.
Jadi kalau sampai ada yang menggumpal, catnya terlalu tebal, catnya terlalu tipis, potensinya sobek.
Setuju, Pak. Karena kalau dulu kita main mungkin masih
Makanya gue bingung tadi apaan PPI ya gue bilang ya dalam hati. Apa PPI?
Salah satunya, cobalah ajak teman Anda yang sedang ingin berdiet untuk bareng-bareng melakukan diet.
Jadi tuh dia kalo liat saya kosong tuh.
Artinya risikonya juga rendah ya.
Saya di sini sama keluarga saya, sama kakak saya, ada ibu saya juga.
Menurut Atiko, salah satu penyebabnya adalah para pembeli yang mulai beralih ke belanja online.
Ikut bela diri, pokoknya semua tuh coba. Oh.
Ya, terima kasih. Sama-sama. Selamat malam.
Satu jenis isian seperti jeroan dan daging dihargai Rp12.000.
Proses penyaringan atau filtrasi.
Mereka sekarang mau tanggal 18 ini launching dan itu akan bawa era baru Indonesia.

Nyingkirin Rizky Effendi loh dia. Di NSA.
Bahkan ada yang berpendapat masuk angin terjadi karena banyaknya angin yang masuk ke dalam tubuh.
Yang dibentuk pada bulan Desember 2023 untuk memberikan nasihat, menemukan bahwa kondisi tersebut.
Kebetulan dapat panggilan seleksi buat masuk SMA Ragunan itu.
Mulai dari kandungan serat yang tinggi, bebas lemak, bebas kolesterol, dan rendah kalori.
Kita pikir karena kurang oksigen atau kepanasan karena itunya apa kostumnya berat.
Sehingga setiap siswa itu bisa mempertajam kompetensinya atau memiliki pengetahuan yang lebih luas dengan dibantu oleh AI.
Lebih baik ikut saya, kita jalan-jalan, beraktivitas outdoor yang tentunya seru.
Dan yang kedua, bagaimana itu menjadi kesepakatan bersama.
tapi by the way itu junior nba itu dua ribu lima belas lo all star kan berempat ya lo sama siapa aja sih dua ribu lima belas tuh
Nah, Kementerian Kesehatan telah menyediakan sebanyak 1.000 dosis yang untuk diberikan ke 500 orang.
Petugas dengan segenap tenaga menurunkan tumpukan-tumpukan APK ini dari truk.
Basis, there is around 1 billion hijab.
Jadi itu satu hal untuk menggambarkan betapa tantangan kapasitas kita dan gapnya itu masih besar.
Jadi kalau kemudian ada desakan untuk
Ada Bapak Firdaus Agung Kunto Kurniawan selaku Direktur Konservasi Keanekaragaman Hayati Laut.
Wah gila, iya sih banyak lagi kan.
Peganan yang identik dengan negeri gingseng Korea.
Kepentingan untuk menguasai semuanya itu masih ada di dalam politik di Indonesia.
Itu menunjukkan hampir 1 triliun rupiah perputaran ekonomi.
Siapa yang jaga gitu. Edang.
Karena mereka adalah kelompok yang risiko tinggi untuk menjadi COVID-19 yang berat.
Saya agak mundur sedikit, Bang Haidar tadi mengatakan seharusnya memang pelabelan ini dilakukan jauh-jauh hari sebelumnya.
Yang ada di cellphone kita ataupun di mobile phone kita.
Karena selama ini masyarakat kami di Jobong dan Kajangkoso.
Kata si Aki, kalau suksesnya kamu katanya ngumpulin uangnya di aku.
Bikin tenda langsung bawa jeep ataupun trail.
Ada ikan mas, ikan lele juga pernah, terus ada ikan dencis, gitu-gitu sih Mbak.
Kepala Pelatih Timnas Esports untuk SEA Games 2021, Richard Permana.
Kalau ini diangkat, kemudian airnya nyala terus.
Pandemi COVID-19 yang melanda dunia juga berdampak pada karirnya.
Jadi kita combine budaya dan teknologi.
Artinya ini masih dikumpulkan ya analisa dari penyebab gempa yang terjadi kemarin.
Of course, foreign investors coming in, of course.
Ada hari apa tuh, tiap hari Rabu pokoknya kayak ada promo gitu kan.
Jumlah total korban Wowon CS ada 9 orang.
dinas esdm provinsi jawa tengah memiliki kekuasaan yang lebih tinggi dari kekuasaan yang diberikan oleh dinas esdm provinsi jawa tengah
Kalau mau pakai bahasa Indonesia KLB silakanlah.
I guess one of the things that I've also
Terus untuk apa lagi ya, Pak? Banyak sih, game banyak sekali, Pak.
Penyebab utama bintitan adalah infeksi bakteri Staphylococcus.
Yang keempat, efikasi vaksin memang turun.
Besok pertemuan saya mulai dari jam berapa.
Angka yang cukup signifikan gitu ya untuk perusahaan.
Nah, ini mengapa jadi suatu hal yang diwaspadai juga menjadi suatu concern dari WHO adalah.
Generator oksigen ini bekerja dengan cara memisah dan juga menyedot udara di sekitar mesin yang kemudian diolah menjadi oksigen murni 9.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena kalau kita lihat dari hulu ke hilir banyak yang terlibat dan harus dilibatkan.
Tapi tahu nggak Anda bahwa hal ini ternyata tidak disarankan karena perut kita membutuhkan waktu untuk mencerna makanan.
Dan selalu kemudian ketika mendengar ada iming-iming gitu ya.
Jadi makanya belajarnya ke UGM. Kalau.
Maka itu, orang yang mengkonsumsi karbohidrat dan protein tinggi dapat membuat seseorang mengantuk.
Mulai tanaman inang, telur, ulat, tanaman pakan kupu-kupu dewasa, hingga konservasi habitatnya.
Nah, saya jadi makin bingung nih, harus beli yang mana ya yang lebih baik dari segi kandungan gizinya?
Nah, kemudian ada juga yang dinamakan sindrom Sjogren.
Menurut gue juga memberikan performa yang baik lah untuk Prawira itu Firman. Ah iya. Adanya.
Juga karena ya emang semuanya di sana berjuang buat dapet spot.
Menetapkan seorang menteri ya menjadi tersangka.
Karena menurut saya kita harus menyesuaikan pelatih.
Dan miniaturnya itu ada di basement di Monas.
Berarti sebelumnya udah tahu dong mau nekunin basket.
Setelah bertemu dengan Chairman VinFast, Presiden Jokowi berkesempatan mengunjungi langsung pabrik mobil listrik VinFast.
Dapil mereka. Itu satu. Kemudian yang kedua, ada juga model dinasti politik, keluarganya adalah
Sehingga nanti yang benar-benar ketika diolah dimasak itu sudah kupang dalam kondisi yang bersih.
Ini setuju apa nggak setuju NBA jadi.
Ya dia lah yang berjasa sih buat gue sama adik gue.
Iya, bener Kak. Tapi si mama tuh dokter ya Kak? Dokter apa sih Kak? Kamu baca tuh di Cokoda.
About where do you see yourself? I don't
Oke, kita tunggu nanti hasil penyelidikan dan juga penelitian dari Kementerian Kesehatan.
Jadi melalui emosi yang anticipation dia berharap bahwa para menteri yang sekarang ini ditunjuk.
Dari pribadi seseorang menjadi korban.
Makasih gitu atau gimana?
Itu cuma 1/626 kali, coba bayangkan.
Pas waktu itu SMP gue di kabupaten.
Jadi gini, proses penghapusan tato mungkin saya jelaskan sedikit ya.
His career in a venture capital firm in the Silicon Valley.
Selama pemasangan alhamdulillah belum ada keluhan.
Saya tadi sudah ambil contoh bahwa sepanjang bulan April ada 10 disease outbreak news.
RUU PDP membuat pembentukan lembaga independen yang akan mengawasi pelanggaran.
Tapi bagaimana kita mengajarkan masyarakat untuk dapat berjualan lewat internet, belajar lewat internet.
Ratusan karung serbuk kayu diayak terlebih dahulu dari pukul 6 pagi.
Tapi saya rasa banyak sekali masyarakat yang merasakan akan kesulitan ini.
And maybe if you have any thoughts about
Sebelum adanya laporan yang masuk, ini baru bisa nanti polisi menginvestigasi.
Agar serbuk kayu, tepung jagung dan dedak matang.
Jadi sampai sekarang kurang lebih 100 juta lebih dari kurang lebih belasan korban yang sudah melapor di Polrestabes.
Kenapa lu ini gak masuk Tanago yang ini?
Multiple choice, A, B, C dan lain sebagainya.
Lagi-lagi karena ada risiko parah yang lebih besar dibandingkan dengan pasien COVID-19 yang tidak memiliki komorbid ya.
Titik kebocoran yang telah terdeteksi selanjutnya ditandai.
Dan saya menyadari bahwa ternyata.
Karena kita hanya kerja sosial.
Siapa saja yang kemudian menjadi bupati di Sidoarjo, tentu harapannya bacalah sejarah itu supaya tidak mengulang.
Kasus Mbah Slamet mengingatkan publik pada kasus Wowon.
Cukup terjangkau kan? Selamat makan!
Menurut lu bagus, lu pilihin dong, nanti gue bawa deh orangnya ke India.
Oke, artinya ada keterlambatan merujuk ke rumah sakit dari meninggalnya 3 kasus ini ya.
Jadi pada tanggal, saya kira 2 hari yang lalu, Direktur Jenderal WHO mengatakan cerita ringan ini tidak boleh dikunyah begitu saja.
Kalau yang saya nggak anu itu kadang-kadang pada tahu nomor kita.
Sayang sih kalau momen ini gak diabadikan.
Makanya agak cadel kan.
4, Euro 5, supaya sulfurnya rendah.
Serasa memasuki lorong bersejarah.
Untuk membangun atau mereproduksi.
Mobile banking, serta platform transportasi dan berbelanja online.
Tidak hanya penting buat Indonesia, tapi ternyata juga bagi dunia.
Jadi aroma itu memang masih ada di kalangan para netizen gitu.
Anda juga bisa memilih lauk yang ada Anda inginkan mulai dari ayam hingga jeroan.
Cinta saya terhadap awan.
Mulai saat itu, pengelolaan dan pipanisasi air di Jakarta sepenuhnya menjadi tanggung jawab PT Pamjaya.
Iya, sebenarnya pusat gempa nasional ya.
Tidak ada tanda kutip ya kan, embel-embel untuk mendapatkan sesuatu.
Jadi persentase dari pendapatannya itu dikutip oleh pemerintah.
Kultur basket yang kayak di Al Azhar gitu.
Sempat ramai banget di sini visa Hallyu.
Biasanya hanya 50% yang bisa menetas.
Nah, inang utamanya memang monyet sehingga penyakit ini diberi nama monkeypox.
Jadi tergantung kita pemikiran mau apa.
Museum Batik Trusmi itu kita kombinasi antara teknologi dengan budaya.
Kami sudah berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan.
Karena tahapan AI saat ini itu belum sampai kepada.
Dan kemudian juga kadar gula.
Dan kekurangan tenaga kerja.
Naik MRT, LRT, gratis hari ini malah. Singapura,
Ya saya, Ronald, sama ada satu lagi temen gue namanya Iqbal.
Jadi paling tidak 7 tahun ini capaian-capaiannya sudah ada, tetapi memang tantangan masih besar.
Mas. Nah, jadi di server tersebut nanti kami gratiskan sekolah untuk menyimpan data-data, data siswa, data pembelajaran.
Dan itu artinya tugas saya dan teman-teman sutradara lain.
Pasti lagu-lagu yang sudah lama begitu loh.
Kebetulan orang tua juga support.
Ternyata ini setelah dicoba si kuah susunya ini rasanya nggak aneh ya.
Jadi bukan akar permasalahannya kegiatan studi tournya itu.
Dan dibatasi oleh Belanda itu sebenarnya.
Untuk siswanya yang sudah divaksinasi.
Artinya generatornya sudah mati.
Gundi, when we talk about the
Kalau enggak ajak temen siapa gitu.
Pada periode 1700-an oleh VOC.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Dubbing juga kayak gitu. Terus buat podcast biasanya.
Beri kami gambaran sebenarnya dari potensi megatrust ini, apakah benar-benar terjadi?
Tentunya tenaga kerja kita yang produktif ini harus mampu beradaptasi dengan peluang-peluang yang diciptakan dengan.
Peneliti dari Media Pusat Riset Kebencanaan Geologi.
Ini ngomongin abis dari Bukit Sion, lu akhirnya lu pilih UPH juga buat college lu gara-gara apa? Gara-gara si Leonita atau gimana?
Nah, terus kalau cek gula darah tinggi itu nambah.
Iya. Ya, tadi Ya. Oh iya, agak jauh juga sih ya.
Misalnya saja, pasien yang di Singapura itu, dia kena hepatitis, bulan Desember pernah kena COVID.
Makin ke sini kan tergeser sama yang namanya teknologi.
Haus cahaya meremang gulana.
Hal ini disampaikan Gibran saat hadir dalam acara Karnaval Budaya Adat Tokoh Masyarakat Toraja Minggu pagi.
Nah, kemudian setelah perlindungannya berangsur-angsur proporsional gitu ya.
Itu lebih bagus daripada NPL-nya Bang.
2 bulan terakhir kayaknya udah mulai.
Nah, yang mana di aplikasi tersebut selain sebagai sistem informasi yang ada di desa,
Tapi lu umur umur lu.
Berbasis pada knowledge base kita sebutnya itu.
Berani istilahnya main novel yang.
Sisik ikan yang biasanya kita pasti buang.
Bang Yos, ini kan periode 2007 ya, sebelumnya 97, ada dua periode ya menjabat di ibu kota.
Manfaat-manfaatnya seperti kalau menanam sayur.
Yang mempengaruhi para pendukung dari kelompok kelompok tersebut.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dan alhamdulillah dari BUMDes kami.
Hal ini dilakukan agar tubuh tetap sehat dan bugar selama berpuasa di bulan Ramadan.
Ada semacam licensing lah ya, maksudnya ada semacam penanda di bus itu bahwa bus ini layak jalan, sudah diperiksa, berlaku untuk 6 bulan ke depan.
Bu Chandra, ini kan kalau Perum PFN ini kan mendanai sebuah film.
So they cannot be blamed.
Kawan-kawan di Kupunesia juga lakukan.
Nggak bisa nih, aku mesti stop dulu.
Karena ada isu-isu lain yang tampaknya lebih penting.
Nah, pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman yang ditulis oleh Sunil Awasthi.
Awal sih nggak pernah muntah, tapi tengah-tengah waktu itu pas lagi bener-bener hektiknya tuh sempet muntah sekali.
Terima kasih Pak Wagub, Pak Emil dan juga Pak Riza.
Soalnya pas di SMP gak ada sepak bola.
Antimikroba adalah obat berspektrum luas yang melawan bakteri, jamur, parasit, dan beberapa virus.
Lalu kemudian dia akan mencari lari ke hal-hal yang gaib gitu.
Kelembagaan-kelembagaan sekarang kita dorong menjadi paling tidak unit pelayanan teknis atau badan layanan umum.
Kemudian juga ketegasan dirinya gitu ya menghadapi dialog posisi Indonesia dalam konflik Ukraina Rusia seperti itu.
Ini yang paling besar di Asia kapasitasnya 150 GB sampai saat ini ya.
Yang bernama Usna, tolong PC Kak sekarang. Dari belasan orang korban yang melapor, 3 di antaranya bahkan sudah mencabut laporan.
Untuk menghadirkan karakter yang terus digemari.
Serba salah akan dikemanakan tumpukan-tumpukan APK ini.
Ya tapi berarti minggu yang ini kan nggak ada konten apa-apa sih.
Yang menjadi sumber pakan ulat atau kupu-kupu spesies baru.
Iya kan 48 menit ngeliatin orang disiksa kan.
Ada mahasiswa, ada pelajar.
Sma 3 kan basketnya bagus.
Sebagian masyarakat merasa migrain dapat mengganggu aktivitas dan perlu dihentikan sesegera mungkin.
Wah, sampai 15 kilo itu yang dalemannya aja atau sama cangkangnya, Pak?
Amin, amin, amin. Terima kasih banyak Bapak Imron Faizin selaku Direktur Islamic Medical Service atau IMS.
Jangan sampai deteksi dini terhadap kecurangan-kecurangan di internal itu terus berlanjut dan terulang-terulang lagi seperti itu.
Ilegal di mana para pelaku pinjaman.
Gue sukanya dari Biboy itu bukan masalah poinnya, tapi energinya sih menurut gue ya.
Chef Daryl Wonoraharjo adalah orang yang mengembangkan konsep zero waste di Ijen sejak
Tak jarang warga sekitar yang sengaja berakhir pekan di sana untuk menghindari macet di Jakarta.
Pemeriksaannya hasilnya masih separuh ya, sesuai dengan target.
Believe that the Indonesian
Bahwa garis besar dukungan kita sebagai
Quite takes time. But in 2021, when we face like Delta variant, Delta, yeah, Delta variant in Indonesia.
Akhirnya meternya itu tidak bergerak.
Terminal 1 Soekarno-Hatta kini siap melayani penerbangan domestik.
Oh, asisten waktu itu Ko Yosef ya?
844 miligram.
Terus kemudian kita mencoba untuk ya boleh dibilang.
Nanti kita akan sampai ke pada akhirnya.
Begitu di tengah juga baru saja dikatakan oleh OJK.
Untuk menetapkan Pak Johnny Plate selaku menteri untuk menentukan pasal dua.
Yang hasilnya nanti akan disampaikan kurang lebih sekitar 14 hari ke depan, terhitung dari 13 Juli yang lalu untuk pengambilan sampelnya.
Terakhir Mas Andi, apa catatan Kemenparekraf dalam ajang MotoGP tahun ini?
Bagaimana uang triliunan itu hilang tak bersisa di pemilu kita?
Kondisi kendaraan pun harus diperhatikan.
Demikian pula untuk pengaturan BUMN dan BUMD.
Berarti kalau kenal sama Ko Riko tuh dari zaman itu atau udah sebelumnya udah kenal, Kak?
Ini lagi proses perawatan ya. Iya.
Karena tidak ada obat yang bisa melawan virus corona baru itu.
Tetangga kita Depok, Tangerang, Bogor, Bekasi.
Kalau di Buksi termasuk dikit sih, satu angkatan berapa ya? 80, nggak nyampe 100 lah pokoknya satu angkatan ya.
Melakukan dan berpikir seperti manusia.
Jarak ya, jaraknya dekat. Dan kedua memang.
DHP. Oleh karena itu masyarakat.
Nah, nanti menanam mangrove.
Dan bagaimana mitigasi potensi bencana yang harus kita lakukan?
Karena kalau udah ngefans banget gitu ya, udah ini banget.
Walaupun sebenarnya tidak ada tempat aman bagi warga Palestina sendiri ataupun warga asing yang ada di Jalur Gaza.
Tapi emang Kalau Jakarta satu timnya juga mungkin bisa. Bisa jadi. Fanatismenya kayak orang Bandung gitu. Iya.
Prospeknya bagus. Kalau nggak, kita nggak di sini.
Ratusan stand di lantai 3 Pusat Grosir Surabaya, PGS, menggelar aneka pilihan pakaian muslim.
Bawa tim ini ke partai puncak gitu kan.
Umur lu berarti 16 tahun ya?
Karena memang motor bisa melalui jalan-jalan yang seperti ini nih, yang tidak bisa dilalui mobil.
Gubernur Bank Indonesia Peri Warjiyo mengatakan.
Selamat pagi menjelang siang Lia dan Sarah.
Kalau kita sudah mampu untuk menceriakan anak-anak.
Aduh, 100 gram telur ayam biasa aja kandungan kolesterolnya hanya 372 miligram.
Hanya diminta untuk mencoblos saat masa pemungutan suara.
Jadi etilen glikol maupun dietilen bukan obat ya, tapi campuran.
Sebenarnya yang jadi masalah bukan memilih tempat itu kenapa di Jogja, kenapa di Jawa Barat, kenapa di mana gitu ya.
Seiring dengan pelonggaran mobilitas yang diberlakukan pemerintah,
Kemudian kita bisa memulai aktivitas dengan membaca buku favorit.
Selamat malam, sehat selalu Bang Haidar.
Ragunan kan emang ya emang gak salah juga gitu emang buat ngebina atlet gitu.
Politik dinasti bisa merusak demokrasi.
Tadi gue nonton di dua kuarter awal, selain B-Boy, mungkin Andre yang bisa ngambil apa shoot-shoot yang dibutuhkan tim gitu ya.
Even. Exactly. Because we need a lot of help.
Wah, seru juga ya mengendarai ATV mengitari area bermain yang cukup luas ini.
Katadata Indonesia YouTube channel.
Atau emang nanti liganya bakal dipospon sampai nggak tahu kapan?
Menu ini merupakan olahan daging kambing giling yang sudah dibumbui dengan paprika, bawang, dan rempah lainnya.
Sekarang aku lagi di proses pupa sih, Kak. Jadi aku lagi menunggu penetasan keluarnya kupu-kupu dari kepompong tersebut.
Ya udah deh, kita konservasi kupu-kupu aja.
Tiap kali orang datang dari daerah-daerah yang jadi beban kita.
Dan dalam satu jamnya saja lebih dari 100 warga meninggal yang ditemukan oleh tim medis yang hampir semuanya dilarikan ke rumah sakit Syuhada Al-Aqsa atau Martil Al-Aqsa.
Ya, kemarin ini kita menjajaki selain World Superbike,
Ke depannya, AI akan terus berkembang dengan berbagai kemungkinan.
Anak-anak dari wilayah RT 15 RW 11 Pelamampang.
Karena Amerika daya belinya besar untuk batik-batik kelas premium.
Maka ditemukan meter tidak normal.
Mulai dari perosotan warna-warni ini nih.
Yang membuat peraih berbagai penghargaan.
Waktu kita angkat di bagian karapas atau cangkang atasnya itu retak.
Mungkin mereka sudah dilaporkan kepada polisi karena melakukan kekerasan dalam rumah tangga.
Tapi luar biasa bagusnya gitu.
Di kawasan Jakarta Timur dan Jakarta Selatan.
Kalau kemudian teman-teman nanti ingin treatment atau menghapus di luar sana, di tempat-tempat layanan.
Sehingga mereka yang bersekolah di sini bukan mengeluarkan biaya.
Penghapusan tram terwujud mendekati perhelatan Asian Games tahun 1962 di Jakarta.
Saya melanjutkan wisata kuliner yang lokasinya tak jauh dari Kota Lama Semarang.
Internet, dengan adanya internet di Desa Sejiram itu sangat mempermudahkan kami sebagai pedagang bibit.
Satu keuntungan buat bangsa ini karena semakin banyak orang yang terlibat, semakin banyak orang yang peduli.
Cuman jadi awal tuh gara-gara yang smak satu itu kan. Smak satu tuh boleh, awalnya nggak boleh main tuh di band kan.
Karena kalau misalkan tidak dibuat seperti itu,
Kendaraan yang representatif tadi masih terbatas.
Jangankan di relawan di pusat, bahkan beliau atau Kak Awam itu dia mengasih motivasi ke seluruh relawan-relawan di seluruh Indonesia.
Lalu kita lihat lagi yang menarik adalah.
Dan kita malah senang ada teman-teman yang bisa mempertahankan di jalur masing-masing untuk kelestarian lagu-lagu tradisional gitu loh.
Di sampingnya ada kuah kaldu kambing dan sapi yang sedang mendidih membuncah.
Sebulan lagi, iya. Iya, 2016 gue nonton di Citra Jabar lawan Jatim waktu itu. 2016.
Saya akan mengajak Anda untuk mencoba sarapan dengan roti.
Baru dari situ saya udah mulai fokus gitu kan.
Tapi kan ada menariknya juga nih. Kalau misalnya biasanya yang main di Amerika itu dapat spotlightnya cukup banyak lah di Indonesia gitu kan.
Dalam menjaga kelestarian laut.
Artinya ini akan ada terus ya Pak, semacam ini.
Ya, karena udah terlalu lama dan tidak terdiagnosa dengan baik.
Cukup persuasif serta variatif seperti dibalut dengan edukasi dan juga hiburan.
Tapi agak ini ya Bu, agak cukup cepat ya kalau kita lihat ya.
Ia tidak segan mentransfer ilmu dan pengalaman puluhan tahun.
Tapi mereka tidak diberikan oleh perusahaan-perusahaan e-commerce.
Untuk mendapatkan angka rupiahnya itu meteran awal di awal bulan dicatat.
Menikmati pemandangan alam Sumedang ditambah dengan sedikit tadi bermain becak bersama Given dan juga Apple menjadi akhir perjalanan saya berlibur di Kabupaten Sumedang.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.
Bikin sepak gini perjalanannya sangat panjang, bahkan sampai ada dipanas-panasinnya segala seperti itu.
Biasanya kita untungnya kebanyakan.
Aset produktif ini adalah jenis aset yang kemudian kita kelola dan dia bisa memberikan penghasilan pasif.
Dapat meningkatkan kadar asam urat.
Oleh Menteri Dalam Negeri. Makanya kita harus bisa masuk di dalam sistem pembangunan daerah yang ada di situ.
Banyak pula caleg yang juga meminta bantuan ke paranormal atau guru spiritual agar bisa menjaring suara.
Selamat pagi Mbak Anita, alhamdulillah baik Mbak.
Ini dimasak pakai putih telur sama bumbu.
Contohnya yang lu dapetin sekarang dari sekolah.
Gue harus ada di film ini.
Dan juga teman-teman di studio ya.
Karena saya tahu Bu Margaretha juga akan tampil.
Rasanya susah ya nolak Oe di timnas dengan maksudnya permainannya yang apik banget, rapih banget, terus hustle juga orangnya.
Tapi ketika mereka ada revolusi yang
Tetapi kita harus cukup olahraga.
Selain dibantu keluarga, ia didukung oleh para relawan yang ikut menjalankan program Pekan Ceria.
Wah, dia ngebuktiin dia bisa emang mampu gitu.
Di Aspak maupun di SM juga.
Kalau misalnya gue di trap dua orang.
Bang Yos, kita berbicara soal ibu kota. Tentunya.
Menurut Luhut, kehadiran BYD dapat memperkuat Indonesia sebagai basis dari peta ekspansi bisnis jangka panjang.
Dan untuk mengetahui perkembangan kasus puluhan ekor kucing peliharaan dan kucing liar mati mendadak di Sunter Agung, Jakarta Utara.

Kemudian secara proporsional melindungi ekosistem ekosistem penting itu masih menjadi tantangan bersama.
80-an udah ada kayak 78 kelas 1. Anjir.
Jadi emang sebuah pesugihan yang mungkin nggak terlalu populer karena emang tumbalnya itu berat banget gitu.
Kemudian bedanya paylater dengan kartu kredit.
Terus berapa sih budget yang dikeluarin biasanya?
Mulai dari jenis memasaknya atau cara memasaknya.
Makanya sekarang ada trade war antara US China.
Baik, Mas Fikri, kita terus mendoakan kesehatan dan juga keselamatan Anda, seluruh relawan yang ada di Gaza dan juga seluruh warga Palestina.
Ya, gue dulu Rajawali sama Juan.
Kualitas berdasarkan tes kompetensi yang kami lakukan.
Saya sendiri mulai tergabung di sini tahun 2000.
Oke, kita tunggu bagaimana kemudian update penanganannya.
Ada gairah bagaimana kelompok-kelompok muda yang selama ini sangat sulit dijangkau untuk masuk ke dalam politik.
Dulu tuh gak tau kalo Kak Wiwin tuh punya saudara namanya Cokoda Cokoda juga bawahnya.

Ketika masih di awal dia mulai proses infeksi di sana.
Listrik di kampung ini tidak datang begitu saja. Belasan tahun sebelumnya bahkan kampung ini belum
Terus dia bilang, gue panggil lu Clay aja.
Jadi harus segar dan maksimal.
Menurut owner Sate Pancoran Buryadi Munasik,
Inkubasi jamur tiram dilakukan dengan menyimpan backlog.
Penderita gondongan, dokter akan memberikan obat-obatan sesuai gejalanya karena virus ini termasuk self-limiting disease atau penyakit yang bisa sembuh sendiri.
Jadi pertemuan Samudra Hindia, Samudra Pasifik ke situ.
Ia pun diperiksa ke dokter oleh orang tuanya.
Apa yang kurang gitu kata dia.
Jadi pemain kita yang memerankan sebagai Ki Jaran Penoleh ini pingsan.
Ini mengangkat sebuah status sosial ataupun cerita yang sangat berbeda.
Apalagi tangannya tidak dibersihkan terlebih dulu.
Itu kan sebenarnya lebih literate. Iya.
Ikut menjajal bersama sejumlah pejabat Pemprov dan tamu-tamu undangan.
Terus kan pas itu yang bikin kayak saya lebih nyadar lagi tuh pas terakhir pas sekitar 2 tahun yang lalu tuh pernah ke Amerika buat visit.
Bahkan spesies langka seperti Troides helena yang hidupnya dijamin berdasarkan
Dan saya tambah lagi yang ketiga adalah
Jika masyarakat terus tumbuh dan kebutuhan listrik mereka menjadi lebih besar.
Menemukan bahwa 2/3 dari partisipan itu.
Bisa merasakan kasih sayang gitu aja sih.
Ratusan juta, miliaran, bahkan hingga triliunan rupiah dihabiskan agar jadi juara.
Dan ini tentu sangat menggembirakan sekaligus menjanjikan ya.
Itu biasanya bengkak, nyeri sendi, tapi simetris kiri kanan.
Nah, pemikirannya adalah bagaimana nanti menerapkan kebijakan PDP ini.
Karena apalagi ini kasus sudah menjadi sorotan publik yang sangat luas gitu.
Tapi itu sebagai sebutan mahabbah.
Jadi ada beberapa lagu, contohnya dari lagu pop.
Dan menjadi penyatu bagi bangsa dan rakyatnya.
Tapi kita waktu itu memilihnya karena pertama kita mencoba mengakomodir juga.
Nggak ada sih, karena ya mereka support aja sih, karena kan dia tahu gue suka basket.
Jadi ya masih suka banget sama bola. Cuman pas serius di basketnya ya pas SMA. Karena kan SMA-nya udah mulai penjurusan gitu.
Seperti cita-cita awal saya yang saat ini juga teman-teman pasti terus melaksanakan.
Ada 121 perajin batik dan sekitar 70 toko.
Peer to peer lending lah, pinjol lah. Iya. Pinjol.
Nah, perjalanan saya menjadi seorang pembudidaya jamur tiram di Ciawi, Bogor, Jawa Barat.
Apalagi kalau kita ngelihat gaya mainnya Hang Tuah yang terlalu banyak tembakan tiga angka ya.
Atau mungkin ada masalah dari mobilnya gitu.
Di mana penderita merasakan gejala lain seperti lemas dan kebas tanpa diiringi sakit kepala.
Kita harus tetap vaksinasi untuk yang belum vaksinasi.
Orang datang, kalau orang datang itu kan.
Jadi sebenarnya nggak ada yang memang atlet.
Sesuai tadi targetnya kan 2045 kita tadi kita sempat singgung.
User, like for example, like beta tests in mostly in the United States and Canada at the moment.
Masyarakat dan pemilih juga berperan gitu.
Jauh sebelum adanya Keraton Solo maupun Keraton Yogyakarta.
Peristiwa itu pun menjadi salah satu alasan Kak Awam mengokohkan dan melebarkan misinya agar anak-anak bisa terus mendengarkan dongeng.
Bu Maida masih kayaknya. Waktu itu masih kayak terakhir-terakhir masih ikut KU KU gitu kok.
Tapi pada saat yang sama kita ingin mengatakan bahwa.
Dengan kondisi krisis yang semakin parah seperti yang Anda gambarkan, Mas Fikri,
Dilakukan secara rutin oleh pengurus.
Dokter, ini mungkin pertanyaan terakhir masih terkait diabetes, World Diabetes Day yang menjadi background dari wawancara dokter pada pagi hari ini.
Cuma kalau nggak tanya Pak Kelurah dulu. Gitu.
I mean, I'm also looking forward because remember.
And still some of it because of the limitation or the mobility.
Tapi emang udah berarti udah panjang cerita basketnya udah dari SMP bukan.
Nah, terus Kak Bedu kayak ya membebaskan untuk nembak lah, ya kan. Tapi di situ gue posisinya masih ganti-ganti power forward, small forward gitu kan, masih ganti-ganti, belum jadi tetap small man gitu kan.
Jadi kita melihat dua posisi penting di Sumba Timur sebagai bagian dari Taman Nasional Laut Sawu.
Kalau jadi dosen mungkin harus kan.
Yang terdaftar, maksud kami didaftarkan oleh para pemiliknya untuk bisa mendapatkan imunisasi pemberian vitamin yang bisa memberikan atau meningkatkan vitalitas tubuh dari kucing itu sendiri.
Kita perkaya habitatnya, maka kupu-kupu yang ada di Gunung Betung Lampung itu.
Tawaran tim lain berarti kayaknya belum ada yang mencapai ini ya.
Tentunya sosialisasi digencarkan untuk naik transportasi.
Pindah ke Kalimantan Timur itu.
Dan di redaksi CNN Indonesia kita juga mencermati itu.
Ini lebih tinggi dibandingkan pra-pandemi yang berada di angka 23,31%.
Jadi alat itu menunjukkan kalau di atas 90 baru oksigennya bisa mengalir ke penampungan.
Jadi nanti penuntut umum menurut perkiraan saya akan menuntut lebih dari 15 tahun.
Setuju. Wush, mantap. Gue juga setuju kayaknya UPH agak susah ya di bendungnya musim depan ya.
Banyak desakan pelaksanaan studi tur sekolah ditiadakan imbas dari kecelakaan bus pariwisata.
Apalagi yang kamu tunggu nih sekarang?
Yang itu yang dipakai, jadi setengah gaji lah dipakai untuk itu dan cukup ya.

Oke, kita lihat lah nanti abis PON kan ini lagi fokus sama PON, jadi kita nggak etis lah kalau kita ngomongin IBL kan. PON dulu lah.
Waktu itu tuh udah mulai.
Kecepatan untuk memutuskan ini juga akan memberikan dampak pada kecepatan.
Itu kan cerita-cerita orang aja. Oh, enggak.
Bahwa di 2019 kasus yang saya ceritakan hepatitis A,
Yaitu pagi pada pukul 6 sampai 9 dan sore hingga malam hari pada pukul 18 hingga 21.
Minum air putih yang banyak ya gitu.
Dan jumlah pengangguran yang lebih tinggi.
Betul Bapak, tadi memang dalam berbagai tugas kami di masa lalu.

Belum ngomong kapasitas sumber daya manusia.
Udah 11.30 ya, biasanya kamu balik ya? Iya, biasanya aku balik.
Jogja. Jadi.
Jov, berarti kalau Surabaya Fever ya sama kalau cowoknya CLS kali ya gitu ya?
Oke, nah sekarang itu yang terbaru ya, udah nggak perlu vaksin.
Proyek LRT Jabodebek merupakan pengembangan dari konsep LRT Jakarta serta LRT Palembang di Sumatera Selatan yang lebih dulu dikembangkan untuk Asian Games.
Dugaan modus yang kemudian dilakukan ini adalah ikut sertanya.
Above 500 billion. So when we talk about the brand here is, late artisan until challenger. But I think our
Dan sangat berbeda dengan political violence ataupun kekerasan politik.
Memang kita harus mendukung Kapolri dalam menuntaskan kasus ini.
Serta sejumlah lembaga atau organisasi luar global yang turut menghadiri serta menjadi saksi atau menyaksikan bagaimana proses pertemuan atau forum dan juga seminar tersebut digelar.
Terus begitu ada PLN masuk, ini rata-rata antara 10 sampai 20.
Jadi mungkin perlu proses atau gimana.
Kalau tidak ada krisis, saya berusaha untuk tidur cukup.
Itu sangat rentan terhadap kesehatan tubuh kita.
Per women who wear the hijab.

Jadi itulah produk kami di Genesis.
Terdapat seorang saudagar batik bernama Kiai Haji Samanhudi.
Bener kan tapi kan?
Juga akan bisa melawan kelompok-kelompok ini secara mandiri.
Kakak masuk kan 2005 ya kayak berarti ya?
Dan kita mencoba untuk memberikan pesan bahwa kalau kalian ingin melakukan sesuatu dengan cara seperti itu, gitu.
Karena buat saya, teori saya mengatakan kita kerja harus keras ya.
Sedianya jembatan ini akan diresmikan oleh Pak PJ Gubernur, Pak B.
Setelah diduga menjadi pengemudi yang terlibat dalam kecelakaan mengerikan di barat daya Sydney.
Kebutuhan kedelainya justru berasal dari impor.
Tidak akan mungkin ada surat atau dokumen yang meminta seperti itu.
Itu aja udah belajar, terus ke horor lagi gitu.
Ngeliat dia pas sistem ya.
Iya, DKI kemarin juara 3.
Ya kan? Kita sudah ambil semua dari alam.
Keputusan ini dikritik sebagai upaya memuluskan jalan Gibran.
Volatilitasnya kita intervensi secara tunai atau spot.
Maybe in a broader place should.
Riwayat kesehatan, serta riwayat penyakit di dalam keluarga pasien.
It's nice to see.
Baik dari warga sekitar maupun pemerintahan setempat.
Aldi sama satu paket lah katanya sama Sultan. Itu bener gak sih, Di?
Untuk menyelamatkan dan menjaga penyu.
Kampung yang sudah ada sejak tahun 1546 Masehi ini.
Anak-anaknya banyak, kebanyakan di pemerintahan eksekutif semua.
Atau tidak membawa dampak negatif untuk terumbu karang ke depannya.
Sampai kan kakak kan berarti harusnya ikut level pon juga ya?
Pantai di sini itu memungkinkan dan.
Sempat kekejar juga kan, jadi berapa poin sisa?
Ini nanti akan berdampak kepada manusia, lingkungan, dan juga bumi ini.
Terutama pada saat terserang gejala ringan.
Waktu Patriots lawan SM kemarin.
Bahkan ini terintegrasi dengan sejumlah e-commerce yang memang saat ini membuat kita sangat mudah untuk mendapatkan aplikasi-aplikasi berbayar paylater.
Kalau kita mengibaratkan sebuah puzzle.
Misal, ya sebenarnya sah-sah aja.
Bisa nggak sih Pak dari keilmuan tuh kita istilahnya itu apa ya, membedakan.
Dan kemudian saya diancam kriminalisasi dan itu terkait dengan salah seorang petinggi Polri.
Nah, terus yang lu wakilin NBA di India juga tuh, itu 2018.
Sehingga masing-masing perusahaan itu tingkat efisiensinya juga berbeda dan akhirnya sebenarnya kalau tidak ada kesepakatan atau koordinasi harusnya tarif itu tidak.
Seekor singa yang sedang tertidur.
Ya, jadi ini karena pertama yang saya katakan tadi, proyek ini adalah jumlahnya besar dan proyek ini adalah vital.
Kesukaan yang sama untuk agar mereka juga menjadi bintang.
Penyu itu bertelur di alam.
Fokus kepada data terkini yang sudah dilaporkan Pak Menkes kepada publik.
Jadi di sini ini kan bak penetasan.
Ke masyarakat bahwa praktik-praktik dinasti politik ini harus ditentang. Kemudian yang kedua yang lebih
Yaitu perbatasan antara Gaza dan juga Israel.
RUU PDP juga mengatur sanksi administratif dan pidana yang akan diterima.
Mungkin kalau Adi masih di zamannya Kak Cokorda masih bisa compete kali ya, Kak.
Dan melihat mereka pada hari ini terlibat dalam proses-proses elektoral itu sangat penting.
Biasanya donat menggunakan tepung terigu.
Yang datang berkunjung akhir pekan lalu.
Sehingga ketika mereka mencampur Korea, bahasa Korea, bahasa Inggris dengan gaya yang seperti ke barat-baratan.
Luar biasa, seperti yang kita tahu, cerita-ceritanya itu sangat, sangat unik.
Kalau nggak di tata ruangan, ya siapa yang mau memastikan itu?
Tadi kan kalau kita ke Bangkok nih jalan-jalan.
Ganjar bersama sang istri Siti Atiko Supriyanti menikmati makan malam dengan sajian gultik.
Terkait dengan minyak goreng, terkait dengan beberapa hal yang akhirnya Presiden sempat menegur pada bulan Maret.
Dengan Bogor dan sekitarnya.
للي ماتوا. ساعة اولادي وأولاد اولادي.
Yang harus tetap diwaspadai adalah cara mengolah daging untuk dijadikan olahan makanan.
Dari tahun lalu tuh Andre Rorimpandey, Lutfi.
Kita punya pikiran untuk membuka dapur.
Generator berputar yang menyebabkan terjadinya ada perpotongan garis.
Sektor yang diatur ketat mulai dari kegiatan perkantoran,
Misalnya soal foto, apakah foto peminjam dengan nama A ini sesuai atau tidak.
Yang jelas pelanggannya tidak banyak waktu itu.
Metode ini bisa digunakan dalam tindakan pembedahan untuk beberapa kasus dalam bidang kedokteran.
Bagaimana kemudian masyarakat bisa mengenali robot trading yang ini boleh diambil?
Jauh lebih murah daripada air pikulan.
Namun usahanya itu tidak berjalan mulus.
Mengutuk tindakan kelompok-kelompok tersebut.
Betul, jadi semacam ini konsepnya hilirisasi ya Mbak Mei.

Mahasiswa ya, kebetulan diangkat.
Kita sistemnya kita barter.
Berarti itu kan ada masalah memang di situ.
Juga masyarakat bisa melakukan pelayanan secara mandiri.
Padahal itu adalah perjuangan kelompok teroris yang sebenarnya tidak boleh didukung oleh dunia.
Dari Indonesia kalau ke New York itu kan altogether 21 jam.
Nah, kalau saya mengacu pada Kabinet Nasional.
Hal itu juga diakui oleh Junianti Peggy.
Mulai dari Rp34.000 untuk minuman dan Rp45.000 untuk makanan.
Peter Malihu belajar keahlian menenun dari sang nenek Welly Malihu yang merintis kelompok tenun ikat mawar.
Nggak bisa instan juga lah. Kalau mau ngelihat proses kayak gitu lagi ya lu butuh waktu lagi buat diadaptasi lah di liga baru, teman-teman baru. Nah,
Ya, meskipun berukuran kecil, faktanya telur puyuh ini si paling kolesterol.
Ya, pertama-tama kita bersyukur bahwa MotoGP Mandalika 2023 sudah selesai digelar dengan sukses.
Akhirnya ke Jawa gitu loh.
Untuk itu, Taman Kupu-Kupu Gita Persada juga dibuka bagi masyarakat umum yang ingin berwisata.
Selama pandemi COVID-19 ini, hotel-hotel memutus kontrak kerja jasa pengamanan K9.
Cangkok rambut bisa memicu efek samping seperti reaksi terhadap obat bius dan komplikasi selama dan setelah operasi.
Bahkan sejumlah pedagang kaki lima yang dianggap sebagai provokator langsung diamankan petugas.
Karena dia ini pulang balik dia.
Nah, ini kan tadi katanya mungkin terjadi penambahan gitu, Pak.
72 ya berarti ya? 72.
Jadi tetap programnya tetap di jalan, tetap diupdate gitu, tetap dipantau sih sama coaching staff gitu.
Ya, kalau dengar suaranya sih.
Setelah tercampur, kita akan uji terlebih dahulu ya.
Jadi bukan nama seorang Mbok Masih itu.
Cuma apa? Darah sama kolesterol itu normal semua.
Main di kota Cirebon gitu waktu itu.
Diberi tanggung jawab untuk memantau dan merawat tukik.
So if you look at BRI Ventures,
Pembubuhan garam dan kecap tak boleh berlebihan.
Saya pun siap untuk mencicipinya.
Saya akan mengajak Anda mengenal gyoza khas Jepang terlebih dahulu ya.
Jadi ini untuk apa atau infrastruktur pendukung.
Nah, inilah yang disebut dengan gempa.
Bohong. Jadi
Dan itu banyak sekali kita dapatkan seperti contoh misalkan cerita Aesop.
Potensi yang bisa kita dapatkan dari AI ini kita perlu olah ya, sehingga kemudian kita tumbuh dengan AI ini.
Kenapa harus pakai bintang luar? Kenapa harus pakai bintang Korea yang ya memang lagi pamornya lagi naik gitu.
Seperti apa proyeksi ke depannya?
AI kerap kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari.
Kalau saya sepertinya lebih suka untuk duduk di atas.
Keterangan ahli ini mungkin dari pemeriksaan keuangan ya, misalnya dari akuntan.
Pokoknya fokusin matengin per posisi itu udah.
Itu kita melihat bagaimana cara budidaya rumput laut yang lebih ramah lingkungan.
Cuma kan Indonesia ini negara kepulauan.
Itu mulai mengakuisisi bank-bank yang
Satu lagi yang belum diingatkan yaitu bahwa untuk masuk gratis kan itu.
Emang sempet kan dari kapan emang iming-imingnya kan PPOP mau ikut DBL lah, cuma kan peraturan DBL nggak boleh.
Cuman kalah di DBL waktu itu sama timnya Yesaya 3x3 yang Luke.
Dan ini bergantung kepada.
And we know that's always a good thing.
Gue kan baca sempet di main basket ya. Di posisi
Karena semuanya punya asuransi.
Itu terus dimakan sama penyunya.
عليهم لقيناهم طريقة وحشية عدمهم كلهم.
Cuman lama-lama jadi buat motivasi juga sih.
Tentunya ini yang harus betul-betul dijaga kalau pasien diabetes.
Apakah ini alarm bahwa akan muncul wabah baru karena masyarakat masih belum banyak yang aware?
Sebagai warisan yang terus-menerus dari masa lalu.
Lu bisa ketemu Rui Hachimura lu kalo gak Daryl yang kasih tau gak bisa ketemu lu.
Merah, hitam, dan gold itu adalah warna yang memang identik dengan warna Minang.
Nantinya hasil pengamatan hilal akan dilaporkan langsung kepada Kementerian Agama.
Dikenal sebagai sumber energi terbarukan yang ramah lingkungan.
Tapi saat itu respon dari keluarga gimana tuh kak?
Kontak langsung dengan hewan yang terinfeksi maupun pasien yang terkonfirmasi cacar monyet atau monkeypox lalu gigitan hewan.
Apa ya, kayak nggak nyangka aja gitu bisa juara.
Lu seleksi tadi di Indonesia nya langsung dicomot atau diseleksi dulu, Den?
Yang dilakukan terhadap kelompok tersebut.
Wilayah kekuasaan monarki ini kan memang cukup luas ya.
Sehingga selama durasi periode tertentu itu jumlah yang kita terima lebih dari.
Otomatis negara-negara yang tadinya mendukung perjuangan separatis.
Maklum saja, isiannya keras.
Terjadi, kita udah mulai kehilangan, dan sekarang ini hanya ada satu klien saja yang kami jaga propertinya sampai hari ini di Uluwatu.
Kita memberikan 80% kontribusi kita untuk pendapatan asli desa.
Saya sudah pernah mengajukan pengajuan bantuan.
Support basket Indonesia ya.
Basically, getting the full benefit.
Breadwinner. So when the COVID comes,
Dari penggerebekan, 5 orang ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau enggak, gimana saudara-saudara kita?
Namun biasanya pedagang lontong kupang akan menggunakan jenis kupang putih.
Chief, tadi juga Chief sudah sempat singgung di awal soal
Emang ini ya, emang ada yang.
Sekarang kan Kak Difta juga di Prawira kan as a captain ya Kak ya.
Of the cars and also the motorcycle quite.
Ada juru bicara Kementerian Kesehatan Dr. Siti Nadia Tarmizi.
Terima kasih Desi, kita terus tunggu bagaimana perkembangan terbaru dari kasus kematian puluhan kucing di Sunter, Jakarta Utara ini.
Otomatis kan air yang mengalir ke sini kan dia akan
Yang bisa mengganggu kerja turbin.
Pada 2009, Kak Awam mulai mendirikan komunitas Kampung Dongeng Indonesia untuk menciptakan generasi baru pendongeng di tanah air.
Harus sampai bonggolnya tarik seperti ini.
Kemudian menggunakan masker serta menjaga jarak.
Dan sampai saat ini juga teman-teman juga tahu bahwa kemarin bahwa ada dua wanita yang berjalan ke gereja Ortodok.
Is actually not in Indonesia.
Termasuk keagamaan dan juga adat.
Selanjutnya Presiden Republik Indonesia.
Hell's Kitchen, berdiri sebuah warung kopi kecil ala Indonesia.
Bantuan-bantuan masih terus melakukan bantuan-bantuan di dekat kami.
Benar. Ya, apalagi ini kalau ngelihat squad Indonesia Patriots kan sebenarnya.
Yang juga anak Presiden Joko Widodo sebagai calon wakil presiden.
Oh, kalau mau dikaitkan yang mudah begini.
What's happening. Exactly, meeting, very
Jadi kita apa namanya kemarin undang teman-teman media juga.
Karena yang tadinya dijadwalkan sampai 11.30 saja.
Politik melakukan pendidikan politik. Pendidikan politik di mana? Pendidikan politik kepada
Nah, itu bisa jadi salah satunya atau lebih dari satu itu belum bisa dilakukan.
Kalau kendaraan itu setengah jam.
Maksudnya aktivitas YouTube kan, YouTubean.
Jadi kalau misalnya bisa dilakukan di Indonesia lebih banyak lagi dan dilakukan di daerah-daerah di mana budidaya rumput laut ini memang ada.
Nah, itu yang kemudian akan menjadi lebih berat nanti.
Ritual khas Jawa Rebo Wekasan.
Nah, kami ingin menyampaikan dulu ya.
Cukup terpengaruh sih, cukup terpengaruh.
Organisasi yang menaungi paranormal seluruh Indonesia.
Baik perkantoran, satuan pendidikan, sehingga ketika ada gempa kitanya panik gitu ya, kitanya panik.
Mengutip apa yang dia gambarkan sebagai nasionalisme fasis di bawah Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan.
Karena kita bisa mengetahui profil dari seseorang.
Dampak krisis keterjangkauan ini.
Itu kan semua netizen langsung berharap kan.
Motif ini adalah kami ambil dari inspirasi dari batik ceplokan.
Sekali lagi, selama bulan April ada 10 penyakit.
Kue ini bernama kue banjar yang terbuat dari beras ketan dan dibuat bertekstur memiliki seperti duri.
Dan apa yang mau disampaikan kepada masyarakat tentang tradisi ini, Mas Fajar?
Tapi tetap saja walaupun tinggi dia akan turun sesuai dengan perjalanan waktu.
Jadi Ibu Sari gitu ke sini nanya, boleh ini nggak dibikin.
Pak Putu, memang temanya adalah tribute to Chrisye.
bawanya memang si kolabun ini si nisnaina bilang bahwa dia tidak mempunyai aset
Berat lah yaitu pasal apa namanya pasal 2 dan pasal 3 Undang-Undang Korupsi.
Dan memberikan kontribusi yang maksimal di dalam pencapaian tujuan Indonesia 2045 itu.
Harusnya kan terus dilanjutkan di berikut berikutnya.
Bawang merah, bawang putih, cabai, sampai jinten, sampai kayu manis banyak yang tahu ya.
Untuk melakukan ritual melempar jumroh di Mina.
Karena tentunya sebagai sebuah lembaga yang dibentuk oleh negara.
Dengan membeli tiket seharga Rp15.000.
Kalau di Kalipendo ini termasuk kecil, Mas.
Itu emang kalau sekarang ke pakai tol masih bayar pakai tunai? Enggak.
Para dokter juga memperingatkan penggunaan antibiotik yang berkelebihan.
Jadi cuman setuju nggak setuju, ntar lu kita kasih statement, lu jawab setuju nggak setuju.
Baru latihan biasa di sekolah terus.
Kadang kan ada beberapa kosakata yang kita nggak tahu artinya.
Saya bertiga sama ada teman-teman yang lain.
Artinya itu kalau pasal 2 ada aliran dana yang diterima oleh Pak Menteri.
Ketika Presiden menegur pada bulan Maret.
Bolville kan kalau di Jawa Timur kan di Sinlui kan ini banget ya.
Makanya kalau kemarin di awal-awal ada paduan suara untuk mengapresiasi Kapolri.
Yang mana teman-teman tinggal diisi sesuai dengan deskripsi produk. Nah, di sini juga kita bisa harus membuat akun untuk.
Nah, kemungkinan dia jatuhnya apa ya, ngeplek itu apa ya Mas, kayak ceplak kayak gitu.
Surabaya kebetulan membuat logo sendiri dengan sebutan Surabaya Hebat.
Tempat ini sudah berdiri sejak tahun 2018 dan buka setiap hari selama 24 jam.
Kalau lu ngelihat kayak Jabar, Banten, Jateng lah yang segrup sama lu, Kalsel gitu.
Kalau kita membeli secara cash, apartemennya seharga 500 juta rupiah termasuk biaya-biaya lainnya.
Kami ingat pidato beliau pada tahun 2012.
Berjalan dengan memberikan beberapa kejutan dan itu layak menjadi catatan.
Over the 50 years or 60 years since we first had penicillin listed as a miracle drug, we got the idea that
Kan lu cerita di komplek ya awalnya ya berarti ya?
Dikonsumsi dalam waktu 6 jam setelah dipersiapkan.
Kita melihat mereka terlibat dalam kerja kerja elektoral.
Membuat desa ini selalu ramai dikunjungi wisatawan.
Jadi antara Indonesia dengan Inggris.
Dari Oki gitu kan, dapet bocoran.
Sebenarnya itu bisa dikemas dalam satu.
Masih adanya kemiskinan ya di masyarakat kita.
Tapi hari ini nanti kalau misalnya emang tahun depan udah nggak.
Baik Pak SBY maupun Pak Jokowi bohong.
Untuk Ramadan ini yang kedua kali. Tahun lalu juga sama, kita di bulan Ramadan juga keliling seluruh wilayah di DKI Jakarta.
Seger banget. Saya sampai lupa habis seharian capek-capek main-main seru-seruan ya.
Untuk menangani ataupun merujuk kasus kasus hepatitis akut di sana?
Contoh ya di Cina ya. Cina itu dulu dinastinya kuat sekali.
Indonesia. Di sana kita lihat permasalahan ini tidak boleh hanya dilihat dari sudut pandang hukum.
Ngatur apa namanya? Bikin ngerjain tugas, kuliah, apa namanya, ujian segala macam.

Saat ini penyediaan taman di DKI melebihi target dari 86 pada rencana awal menjadi 100.
Sebenarnya ada Yuda, ada Rigi, ada Yesaya gitu.
LRT dibangun dengan harapan dapat mengurangi kemacetan khususnya yang ada di kawasan DKI Jakarta.
Begitu masuk ke kedai Baba Hoi di Kapas Krampung, saya sudah menemukan tempat duduk. Beruntung saya boleh masuk ke dapurnya.
Dan yang khas saat itu adalah.
Dalam artian selang-seling.
Atau kari, lontong yang satu ini justru disajikan dengan kuah dari susu segar.
Sehingga penanganannya dapat dilakukan secara mandiri.
Hallyu itu apa? Ada yang suka K-pop, ada yang suka K-drama dan K-movie.
Perkepingnya dijual seharga Rp16.000 hingga Rp21.000 tergantung ukuran dan toppingnya.
Soalnya itu kan 9 kali 3 point kan. 6.
Mekanisme kontrol sudah dilakukan oleh mitra kepolisian.
Bagaimana kemudian konservasi Indonesia bisa juga terlibat dan juga membantu mendukung untuk pencapaian tersebut?
Pandemi ini, sejumlah perusahaan otobus juga memasang perangkat pendukung protokol kesehatan.
Pemeran di kasus studio film porno itu akhirnya memenuhi panggilan polisi.
Oh ya kalau di Jakbar namanya gitu-gitu tuh Cen.
Memang segitu bisa menciptakan peluang investasi kah gitu?
Today, actually. The drop of the cost.
Ini bukan pelanggeng dinasti politik dan semacamnya.
I think some, I don't know, 8 years ago when we started talking
Kampung Dongeng di Jayapura, Kampung Dongeng di Lombok, dan seterusnya.
Namun ada pembengkakan di kelenjar bening di bagian ketiak.
Pertama ada roti panggang chicken mentai seharga Rp28.000.
Nah, ini biasanya ditemukannya oleh teman-teman pencatatan meter.
Mbak Tika, tapi kalau kita lihat di bulan Juni ini tadi walaupun ada optimistis.
Ya, sekarang kembali kepada persoalan.
Canberra. Saya pernah sekolah di sana.
Kita berusaha membuat minat dan rasa ingin tahu.
Semakin kebal tubuh terhadap virus COVID-19 ini ya?
Coal prices, of course, affected to the.

Di sini tersedia berbagai jenis kendaraan yang bisa disewa.
Jadi waktu tahun politik tahun 2019, kita belum punya pengalaman. 19. Iya.
Peer to peer lending tidak menetapkan tarif-tarif yang tidak wajar ya kepada konsumen sehingga diimbau untuk AFTI.
Jadi waktu itu langsung ngomong ke Bu Maeda, surat pengunduran diri pengen pindah gitu gitu sih.
Bagaimana orang sangat invested, sangat tertarik untuk ikut nimbrung dalam perdebatan tentang seperti apa kualitas, terutama ya.
Wah, seakan menjadi putri kerajaan ya.
Memang berawal kita kesulitan ya.
Walaupun nanti di review dari lisensinya, ada namanya modern licensing.
Tubuh butuh waktu sekitar 2 jam untuk bisa mencerna makanan dengan baik.
Penyebabnya adalah berbagi-bagi makanan, sumber air yang tercemar.
Because of the Russian invasion in Ukraine.
And make it into a big brand.
Yang kita butuhkan itu mungkin 500 giga, 1 tera.
Ini lembut, digigit lembut, tapi karena ini roti panggang jadi
Begitu masuk, saya langsung disambut dekorasi yang cukup unik.
Itu kalau baca cokoda.com tuh lengkap tuh, Cen. Dari Kak Wiwin kecil sampai.
Kurang tenang dan menurut gue ini resiko dari pembelian.
Pihaknya sudah menyerahkan Basic Engineering Design MRT.
Lama kah Pak Hudri, karena kita mengingat sudah ada 5 tersangka sebelumnya dan masih ada 6 yang
Di antaranya warga Kemang, penghuni hotel, patroli kepolisian, ojek online,
Ini gurih manis itu dapetnya dari mana sih, Pak?
Ini juga saya melihat bahwa ada rasa segan dari Komisi 3 untuk melakukan pengawasan yang lebih ketat gitu loh.
Jadi saya pernah membaca satu report gitu.
Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Itu yang sudah dikeluarkan resmi oleh Kementerian Kesehatan.
Tinggal will atau keinginan dari pemerintah nih, terutama pemerintah daerah gitu ya, untuk mengadopsi.
Juga sudah memenuhi protokol dari kesehatan.
Not too far away from Jakarta, for example, people will travel using
Ya udah kita ngajuin data aja seumpamanya di RW ini ada RT-nya berapa, misalkan ada 7 RT.
Itu sebenarnya praktek yang sudah dilakukan oleh masyarakat di situ ratusan
Oh, dari olahraga lain gitu mungkin ya? Kalau mau masuk
Oleh-oleh, makan, plastik dan sebagainya.
Sebetulnya mengapa memilih tradisi ini?
Para pemangku kepentingan utama.
Marketing itu cuma tiga.
Jadi di situ sering cara pemasakannya misalnya digulai.
Karena daun shiso sendiri memberikan semburat rasa segar.
Mulai dari daging hingga aneka jeroan.
Yang berharap demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Oke, oke. Sangat yakin lu berarti.
Dan juga kunjungan turis asing ke masjid ini.
Nanti kita joget bersama ya Bu Sri.
Tour operator, seperti diving operator, supaya mereka juga tahu bagaimana berinteraksi dengan terumbu karang.
Tiga ban untuk kami bertiga sudah siap.
Kan kalau kita lihat yang baru dipanggil kan baru Aldi, Yuda.
Menangani mulai dari proses pencegahan dan penanganan.
Emang mau bikin makanan yang benar-benar bisa dimakan kapan aja.
Itu sudah cukup alhamdulillah karena kayunya sangat awet. Gitu.
Sampai kalau ada 300 larva, 300-300-nya jadi kepompong nanti.
Bang tua. Kau umpat do, kau.
Kalau Buksi, Buksi deh taruh lah.
Perpaduan rasa yang unik ya.
Yang kemudian juga menjadi perhatian kita yaitu pada pasien diabetes yang tidak terkontrol itu ada disfungsi atau gangguan pada koagulasi.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Sudah dites COVID-19 sebelum dialog berjalan.
Semua jamaah akan dilakukan screening kesehatan secara cepat. Gitu.
Ya, ada juga kalangan yang kemudian tidak bisa memilih ketika aman.
Begitu otomatisasi ini dan juga ini robot trading ini bisa menimbulkan atau.
Dan sukses untuk tanggal 24 nanti.
Itu sementara belum kita miliki informasi.
Sangat apa namanya cakap begitu dalam memimpin sebuah negara, bahkan juga negara-negara persemakmuran.
Hampir setiap pagi, Britania Sari memantau proyek kebun dapur yang ia buat di beberapa rumah warga.
Selain dua desainer tadi, ada Fatih Indonesia.
Jangan sampai standar itu karena pengen murah, jadi terpaksa dipakai untuk hal-hal.
Pernah nggak Anda merasa pada waktu diet susah banget untuk memulai diet?
Yang mungkin apa ya bisa jadi perhatian para atlet e-sport di tanah air apa aja?
Serta perawatan turbin dan generator.
Logistic is very, very expensive also. And then secondly, 85% of
Perawatan lokasi PLTMH seluas hampir 200 meter persegi itu.
Kerupuknya juga dari Kupang juga.
Ini mewarnai hampir semua elit politik.
Oh, it's my pleasure, Gundi. Thank you for having me. Obviously you have.
Ada yang memakai topping cumi ataupun udang.
If I created a good product,
Karena ada beberapa sisi gitu yang terkait bagaimana kontroversinya Pak Luhut misalnya gitu.
Kalau untuk motifnya Bu, gimana ini? Saya lihat macam-macam ini warnanya juga.
Bumbu kupang yang telah dilengkapi irisan lontong ini pun siap disajikan.
Jadi orang tuaku itu bukan ambisius yang kayak maksa aku di basket banget.
Berikut sebuah laporan mengenai hal tersebut yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Salah satu penyebab buruknya distribusi air di Jakarta adalah masih tingginya NRW atau non-revenue water.
Demonstrasi yang digelar setiap Kamis.
Yang jumlah penduduknya sangat besar dan juga tingkat pendidikannya masih banyak yang harus diperbaiki.
Sebenarnya kita emang sengaja kayak nyari-nyari tempat, misalnya di mana buat sarapan. Salah satunya pengen nyoba yang di sini.
Harus kita sabar doang sih pekerjaannya.
Pak Riza, selain memberikan sosialisasi kepada orang tua melalui pusat-pusat kesehatan di ibu kota, di daerah.
Karena kebetulan rumah yang ada itu emang cagar budaya.
Menggunakan racun, itu juga menghancurkan karang.
Biar gaya aja. Tapi kan ini apa, kita juga sekarang ada platform baru, Cen. Kita juga nulis juga kan ya, Cen.
Countries doesn't have ya, this uniqueness. So.
Ternyata perbincangan soal wakil menteri di lini masa sangat rendah, bahkan angkanya kecil sekali.
Ya, sepertinya sebuah buah simalakama ya.
Dan punya kesempatan untuk benar-benar melestarikan laut lah ke depannya.
Dan meningkatkan intervensi di pasar falas.
Wah, pekerja di sini cepat-cepat sekali ya.
Lebih banyak positifnya atau justru ada hal negatif yang belum apa istilahnya itu?
Sebagai bahan pertimbangan penentuan 1 Ramadan 1444 Hijriah.
Si tikuslah memutuskan jaring-jaring itu. Nah.
Garuda Speedy, Garuda Kukar, pokoknya banyak lah namanya lah.
Itu sebagai item paling safety karena dia yang berhubungan langsung sama permukaan jalan.
Know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore.
Jadi kan biar mereka juga tahu nih anak buahnya lagi ada di tim PON gitu lah.
Di sejumlah fasilitas yang ditunjuk oleh Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Bahkan di momen Natal dan Tahun Baru sekalipun.
Baik, semoga semakin merata ya dokter akses kesehatan untuk para penderita diabetes di seluruh Indonesia.
Untuk mencari jawaban sebenarnya kan gitu.
Dengan animo masyarakat yang sangat tinggi, dan kami langsung menerjunkan tim melalui beberapa direktorat.
Bahwa ya yang diberikan adalah yang aman.
Karena rasanya itu khas Boyolali.
And we can learn a lot from them.
Kalau untuk FPS seperti Crossfire itu 60-70 itu udah sedikit ya kurang ideal lah, Pak.
Gitu ya. First round gitu ya, kita ngorbanin itu udah banyak banget kan.
Model bukan hanya bakti ya, model bakti ya.
Putra Sesana itu waktu itu kakak berarti kakak bertiga sama ada teman-teman yang lain atau gimana kak dulu?
Kekhawatiran dari salah satu paslon yaitu politik identitas.
Para pedagang mengurangi pasokan cabai untuk mengurangi resiko kerugian.
Kalau saya ecer juga bisa, tinggal nambah 10 aja.
77, terus katanya ditengok Aspak tahun 94 pas lagi kejuaraan di Bandung ya kak ya waktu itu ya?
Kalau dari nyokap gue dia mikirnya.
Atau menyelidiki dan menyidik kasus tersebut.
Perairan dan juga mendukung pemerintah dalam mencapai tujuan transformasi ekonomi biru di bidang.
Lu kan main di PPOP, salah satu ya sekolah terbaik lah untuk basket gitu.
Hanya saja ini masih dalam tahap ide ya, masih sayang sekali.
Secara squad dia memang salah satu squad terbaik gitu kan di 12 tim ini.
Kendaraan umum supaya mereka mau pindah.
Waktu itu di tahun-tahun itu memang akses jalan ke sana sudah nanjak, rusak.
Dengan pola yang bergotong royong.
Sebelum ini kita episode Lea Kahal, Chan. 70.
Jadi bukan masalah orangnya atau teknologinya, tapi itu semuanya jadiin satu gitu.
Namun sebagian lain masih percaya bahwa uang bisa digandakan dengan cara abrakadabra.
Sehingga bayangkan Sinar Mas saja yang perusahaan konservatif itu memakai aktor Hyun Bin kan.
Atau menggunakan blau seperti ini.
Keberhasilannya menanam beragam jenis bahan pangan di kebun yang Sari beri nama Kebun Atkia ini.
Aing Bandung, bro.
Jadi tidak akan berdampak pada kendali gula darahnya, juga tidak akan berdampak pada komplikasi-komplikasi dari diabetesnya.
Udah sering nonton dia waktu zaman di Siliwangi ya.
Resto yang dimanjakan bak putri raja atau
Apabila terdapat beragam kupu-kupu di suatu daerah,
Nah ini kalau lihat Instagram lu berdua.
Makan sarapan pagi itu kalau di atas 150 pakai 5 unit.
Menuntut keadilan atas anaknya.
Sampai 8.000 warga masih di bawah puing-puing reruntuhan yang belum bisa ditemukan oleh tim medis atau tim evakuasi.
Nah, rumah turbinnya kan ada di Bawah. Bawah sana.
Iya, lu mau pindah ke Bali lu ya?

Grup A sama grup B itu lu gimana tuh? Teknisnya gimana tuh untuk ngocok grupnya?
Lu tinggal jawab setuju apa nggak setuju sama kasih alasannya aja kenapa.

Mereka bisa dari arah jam 6, mereka bisa dari arah jam 3 gitu. Itu disesuaikan dengan kepentingan tiap pembedahan.
Iya, saya generasi kedua dan ini asli resep dari orang tua saya.
Tim CNN Indonesia, Bali.
Kami juga sudah terima data yang dirangkum oleh tim Indonesia Indikator.
Jadi emang kondisinya udah gak.
Nah, bagaimana kemudian melestarikan biru laut Indonesia dan tantangan yang dihadapi dalam penerapannya di lapangan?
Tapi kita punya kualitas, punya masakan yang beda sama yang lain.
Dua perkara itu menjerat para pimpinan KPK setelah KPK menetapkan Komjen Budi Gunawan sebagai tersangka kepemilikan rekening gendut.
Apakah terlihat dari tempat Anda berada?
Proyeksi ke depannya seperti apa atau mungkin nanti akan ada pengembangan di kawasan-kawasan lainnya juga?
Waktu itu ada kayak tawaran dari Ucol juga pengen masuk Ucol waktu itu.
Nah, kalau teman-teman semuanya udah pada di rumah masing-masing.
Tiongkok itu udah GDP-nya berapa kali lipat Indonesia.
Kampung Laweyan sudah ada sejak zaman Keraton Pajang.
Yang memang adalah musisi kami.
Karena gangguan pembekuan darah ini.
Selain sibuk mengisi panggung musik, Love Caca juga kerap diminta untuk endorse berbagai produk dan event.
أختي عايشة هي وولادها وجوزها وبناتها. خشينا.
Hand, say you are struggling with statistics.
Penekanannya di mana kan beda.
Begitu di Puskesmas Kecamatan Mampang, Perapatan, Jakarta Selatan ini.
Rasa lontong kupang ini jauh lebih nikmat karena saya mengalami proses panjangnya hingga menjadi kuliner lontong kupang.
Yang juga mempelajari kriminologi ini mengingat peristiwa serupa terjadi pada tahun 80-an.
Aku mikirnya, masa udah kayak gini.
Iya, ada saya waktu itu. Tapi ya saya waktu itu tuh jadi angkatannya tuh angkatan 2000 kan.
Dan mereka sering kali berada di urutan terbawah.
Lokasi rumah di atas bukit dan jarak yang jauh dari jalan membuat rumah ini belum bisa dialiri listrik dari mana pun.
Kadang pagi nembak, kadang sorenya nembak nembak.
Memberikan tempat tinggal yang layak untuk mereka.
Dan untuk dari Kementerian Kesehatan Palestina juga mencatat lebih dari 20.000 akibatnya dari semua insiden tersebut.
Kayaknya sih Jabar dan Jateng sih yang mungkin menyulitkan DKI.
Di antaranya adalah sistem pendidikan mulai zaman praaksara.
Utamanya di perairan pantai yang berlumpur.
Tapi berarti kalau yang event lu yang junior nba itu.
Ya, contoh untuk misalnya nomor pertandingan FIFA Online dan nomor pertandingan Crossfire.
Aja. Ya, tahun ini apalagi beda ya kayak maksudnya.
Kami kerjasama dengan Internet Insanak untuk bagaimana pemanfaatan internet Insanak ini bermanfaat bagi anak-anak.
Memang memiliki banyak jenis pekerjaan ya.
Kami menandatangani dengan konsep bahwa kami akan memperkenalkan Wonderful Indonesia.
Kertas 1 meter x 65 cm ini akan dipotong sesuai pesanan pelanggan.
Menurutnya, tarif di tempat istirahat ini tidak memberatkan dan sudah sesuai dengan fasilitas yang diberikan.
Setidaknya satu kali dalam seminggu.
Themes like AI or just like simple like digitization.
Yang berani gitu loh untuk ya ambil kesempatan itulah istilahnya.
Di sini kami juga mencoba menjajal wahana lain seperti Flying Bee, Flying Tower, dan berkunjung ke Taman Kelinci.
Tapi gue menarik denger wawancara dia setelah after game kemarin pas lawan Indonesian Patriots ya.
Bibit jamur yang telah melewati masa inkubasi dan sudah berubah warna menjadi coklat muda.
Aku ACL kan aku langsung main.
Kadang kan langsung ke kepala sekolah kan mintanya.
Kemarin sama Pak Erick Thohir kan kita ngeliatin terus.
Fasilitas serupa tapi tak sama juga ditawarkan oleh perusahaan otobus Sinarjaya.
Oleh Ki Ageng Henis, batik kemudian dikenalkan dan diajarkan ke masyarakat luas.
Harus steril dan bersih serta dikemas rapi.
Menurut Bang Haidar, dengan serangkaian aksi kekerasan yang terjadi di Papua,
Kalau gue lihat ya point guard point guardnya sih, maksudnya small man small man-nya sekarang jadi pemain yang.
Ya Kak, thank you Kak, sehat-sehat selalu juga Kak. Yuk.
Iya, kalau kata Menkominfo kan Budi Arie ya, mereka bilang tiap hari tuh. Tiap hari dibersihin kan? Iya.
Selamat datang di Kampung Kerinci Manggis.
Yang tentu saja yang sangat anti feodal, anti politik dinasti kekaisaran di Cina.
Yang diduga lokasi pembuatan film porno di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Jadi memang kita di KI juga banyak sekali kerjasama dan kolaborasi dengan berbagai mitra, pemerintah nasional, daerah, supaya kita selaras dengan prioritas negeri ini.
Apa pun hasilnya akan kita publish dan sekaligus ada kebijakan-kebijakan pemerintah.
Tadi kalau Mbak Tiffany katakan kita akan mencapai 30%, itu sebetulnya agenda globalnya sampai
Dokter spesialis mata dari Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta, Rio Randy mengatakan,
Atau kalau garamnya berlebihan akan berkontribusi pada
Tanggap darurat bencana kami berlakukan selama 1 minggu.
Namun mesti berhati-hati dalam mengkonsumsinya karena ada resiko bahaya merkuri.
Melalui pemeriksaan thermal, scanner thermal dan juga thermal gun.
Bisa menghubungkan antar manusia.
Justru ini rasanya gurih dan ini melengkapi berbagai kondimen yang ada di hidangan lontong ini. Dan kuah susu yang dihidangkan ini
Bubur sumsum yang biasanya diberi kuah manis gula jawa ini.
Together and they improve their economy together.
Iya, cuma dua. Iya.
Sangat membantu apa namanya kekuatan tim lah, menambah kekuatan tim banget.
Dan untuk membahasnya sudah terhubung melalui sambungan virtual Direktur Investigasi KPPU Goprera Panggabean.
Bagi jemaah-jemaah yang dinyatakan sehat.
Tapi mereka juga melakukan kampanye-kampanye di masyarakat mengenai isu lingkungan.
Germany, we saw large rallies protesting against the mainstream political party.
Gejala itu bisa bervariasi sekali lagi.
Dan Indonesia terumbu karangnya itu terbukti secara sains itu paling tahan terhadap perubahan iklim.
Artinya begini, pada saat menentukan hepatitis kan bukan hanya jaundice, bukan hanya kuning.
Nah, mungkin singkat saja ke depan ini sesuatu yang perlu kita sambut dengan optimisme.
Langsung cek recek ke desa-desa tersebut.
Untuk dikembangkan di daerah-daerah.
Lo kalau lihat tim dari DBL nih, menurut lu siapa yang lebih bagus nih?
Sampai sekarang ini memang gambaran-gambaran pelakunya sudah teridentifikasi dengan baik oleh BIN dan Polri, tetapi belum bisa diumumkan.
Daging kambingnya sendiri tanpa lemaknya ya.
Sedikitnya 7 caleg mengontak Bang Jul untuk minta bantuan sebar duit.
Mungkin masing-masing dari Mbak Mei dan juga Pak Firda.
Jangan. Kita waterboy aja, waterboy kita.
Keempat tersangka diancam hukuman hingga 7 tahun penjara.
Pertama, membuat yang namanya logo komposit.
Sengatan listrik sangat berbahaya bagi aktivitas jantung.
Juga sudah ada 3 in 1 sehingga.
Di tahun 2023, OJK menetapkan prioritas kebijakan.
Di Jalan Asia Afrika, kendaraan yang melintas dialihkan dari lapangan tembak.
Tetapi kalau kita baca ya lebih lanjut.
Ada Karmel Mursalim yang saat ini berada di Dinas Kesehatan Jakarta.
Sering ada kegiatan, aku punya kegiatan basket gitu.
Dan kami baru bangkit 16 tahun kemudian.
Nah, kami akan mengajak Anda untuk mengenal istilah buy now pay later, kemudian atau jebakan.

Dan angka itu relatif sama dengan kebutuhan di tingkat global.
Gitu. じゃんけんぽん、じゃんけん。
Yang terdiri dari dua jeriken air.
On a range of topics such as economics and financial.
Kau itu anak pertama, Ma. Kau yang melanjutkan marga.
Bulan dari sekarang itu perkara itu sudah bisa dilimpahkan ke pengadilan.
Terus kemudian nggak pantang menyerah gitu.
Kan nanti masalahnya ke masalah kosmetik, Mas.
Di SMS, kemudian di Telegram yang saat ini menjadi marak. Bahwa di dalam Telegram itu kita dibuat dalam satu grup.
Catatan keuangan atau pembukuan dari perusahaan itu.
Ada banyak pilihan menu dan karena ini lagi momen Lebaran.
24 mungkin udah berangkat sih. Sampai sana ini Karantina dulu berarti di sana.
Politik dinasti membuat warga negara tidak memiliki kesempatan yang sama.
Itu kan yang paling sulit ya tantangannya gitu.
Dulu zamannya masih ada bareng sama Kevin Moses.
Berarti otomatis di rumah warga sekarang listrik lagi mati.
Artinya kita punya mekanisme untuk mengantisipasi segala jenis penyakit sebenarnya, begitu, yang sifatnya menular.
Menjaga pertumbuhan ekonomi dengan optimalisasi peran sektor keuangan.
sampah apk di ruling facts
Yang tersebar dari Sumatera hingga Papua.
Ini kalau bisa dilihat oleh kamera, ya, diarahkan berdiri dari tempat duduk.
Meskipun ada 114 di Jawa Timur yang masih diawasi ataupun diteliti begitu ya.
Tidak boleh pemerintah menetapkan sepihak, kemudian ada yang keberatan, masyarakat tidak setuju dan lain sebagainya.
Iya, hasil laporan BMKG dari pantauan BMKG memang cukup banyak gempa susulannya.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sehingga cocok untuk menjadi tempat sarapan.
Right. And number three, I think the foreign.
Tetapi kalau pasal 3, walaupun tidak ada aliran dana.
Pak Bambang, kita tahu sejak awal pihak polisian menyebutkan bahwa harus bergerak cepat.
Minuman herbal yang dikenal dengan istilah.
Jadi aksi Kamisan itu berbeda dengan.
Menurut dia, untuk menjamin keamanan data masyarakat,
Kalau sudah begini, tak heran bila kita mendengar kabar banyak caleg yang stres.
Dan kenapa akhirnya yang tadi pertanyaan pertama gitu.
Karena risikonya lebih besar. Ya.
Ya dan emang kalau misalnya dari sebelum-sebelumnya juga Cen, kita udah pernah ngobrol juga sama yang pernah main di Amerika.
Lebih awal demi menghindari kepadatan arus mudik.
Emang tujuannya emang dapet.
Sehingga ini bisa berjalan mulus, berjalan lancar.
Sementara berdasarkan data resmi dari Kementerian Kesehatan RI,
Ada yang bikin situasi extra pass keluar, tembak lagi, udah gitu doang.
Terus acara-acara penagihan yang mungkin akhirnya bikin persepsi masyarakat tuh jadi Ya. Pencurian data juga ya. Banyak.
Ya, dalam istilah teroris itu sendiri.
Ingin mengetahui bahwa dunia luar itu seperti apa.
Jadi ya sejauh ini sih nggak ada masalah sih.
Untuk Anda warga Bekasi, ada kabar baik untuk Anda.
Ada 4 drone di atas kami yang mengelilingi di langit-langit dan bukan hanya drone.
Lebih religius orangnya, kayak belum rezekinya aja.
Pada alopecia androgenik ini, karena udah faktor bawaan kuat,
Mereka juga berlomba-lomba memasang baliho, spanduk, bendera di setiap sudut kota dan kampung.
Pak Luhut adalah orang terdekatnya Pak Jokowi.
Dan semua basis elektoral.
Di sekolah inklusi yang dipimpinnya, banyak anak dengan beragam latar belakang kebutuhan dan Kak Awam mampu menjembatani mereka dengan dongeng.
Hasil nanti lihat hasil investigasinya seperti apa.
Sebagai bentuk rasa syukur masyarakat atas dibangunnya jembatan gantung.
Allow you to learn faster and deeper with
Saya juga mikir di depan istana itu kan sepi.
Mandu itu pakai kolnya yang warna hijau.
Dibantu oleh Herawati dan Martinus, Anissa juga memperhatikan kebiasaan kupu-kupu yang ia teliti.
Untuk FIFA Online juga ada kendala bahasa karena latihannya itu kan bahasa Thailand.
Anggota partai politik di daerah itu hanya segelintir orang. Kalau banyak berarti kan ada
Dan itu tidak mudah untuk meyakinkan semua pihak supaya ini semakin dinaikkan.
Seperti pembangunan rumah sakit, kemudian jalan tol.
Dan sejumlah fungsinya dalam berbagai bidang, termasuk di dunia pendidikan.
Systemic lupus erythematosus atau dikenal dengan penyakit lupus.
Dan makanan tersebut dijual di sepanjang jalan raya.
Tahun lalu, penggunaan antimikroba.
Penggalian harus dilakukan untuk memperbaiki kebocoran.
Lebih berkualitas, mungkin bisa sebagian menghilangkan human error yang sering terjadi.
Nah, ketika mereka nanti pulang, kita bawakan obat untuk perawatan selama satu pekan ke depan.
Yang itu sudah menjadi rahasia umum. Bahkan sekarang kalau kita supaya masyarakat mudah
Sebenarnya kalau orang kalau kerja di konservasi itu emang harus optimis.
Yang menawarkan beragam hasil kerajinan batik.
Nama asli lu bener itu Aldi Zatur Rahman.
Alhasil ada lebih banyak pembunuhan yang terjadi terhadap perempuan.
Roti dengan mentega yang dipanggang berisi daging ayam patty.
Hanya saja campurannya yang menyebabkan obat itu menjadi sirup sebagai pengencer.
Ya, karena ini apalagi sekarang bulan puasa ya.
Gitu ya, oleh pengambil kebijakan yang bertanggung jawab terhadap izin tata ruang.
Dia bisa mampu gitu ya untuk apa.
Dan hanya untuk menghilangkan bintilnya saja.
Jadi pada saat kita menghitung berapa ya kira-kira keuntungan usaha yang akan kita nikmati.
Berbagai macam makanan, mulai dari bakso, cilor, kue cubit, hingga es puter, selalu ramai saat jam istirahat.
Nah, terima kasih sekali Ibu Kate Walton yang sekali lagi berkenan untuk berbicara dengan SBS Indonesian.
Salah satunya ada sebuah kampung di Desa Karangtengah, Banyumas, Jawa Tengah yang sudah
Apalagi katanya tim basketnya mantap tuh mas ya.
Bomber Fatih Indonesia akan menjadi salah satu souvenir untuk delegasi G20.
Kan dosen, pelatih juga banyak yang begitu.
Banget dong ya. Sampai sekarang berarti kalau nggak salah kayaknya bokap masih ini deh.
Memang bangkitan manusia, bangkitan untuk menggunakan transportasi cukup tinggi.
Biasanya itu sudah ditumbuhi alga ya.
Ketika sedang menangani kasus korupsi simulator SIM di Kakorlantas Polri pada 2012, Rizka sempat akan ditarik kembali ke Polri.
Antigen dulu atau enggak. Cuman ya doa-doa aja nggak kenapa-napa. Oh, Oh, iya.
Namun kini Jakarta menjadi kota yang sangat padat.
And tribe as in forming a tribe.
Kami akan membahasnya langsung dengan Ketua Satgas Waspada Investasi Bapak Tongam L. Tobing.
Namun ujungnya juga terjerat kasus korupsi.
Seringkali kuda penarik wagon mati karena kelelahan.
Tergantung dari perusahaan penyedia jasanya.
Menurut pakar wisata gastronomi Universitas Pendidikan Indonesia, Dewi Turgarini,
Air tanah dia kan memiliki suatu media incompressible atau tidak mudah tertekan.
Padahal kalau kita bicara UMKM mikronya itu udah berapa puluh juta. Iya.
Tetapi memang mereka akan benar-benar melanjutkan.
Di lokasi terpisah, Dinas Perhubungan dan Kepolisian Resor Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar pemeriksaan angkutan Lebaran Selasa siang.
Saya juga terima kasih sekali.
masalah pertama adalah pendidikan sering terlalu membosankan
Program Wonderful Indonesia dan minggu kemarin tanggal 15 Oktober 2000.
Ada dunia dari sisi politik juga ada ya, itu executive director CSIS juga ada di IFSOC.
Dua orang yang akan mewakili God Bless.
Buat nyamannya atau buat basketnya maksudnya?
Di pusat komunitas di wilayah barat Melbourne.
Menurut analisa Anda, mengapa kemudian saat ini momentumnya pemerintah baru bersikap tegas dan menyebut bahwa kelompok bersenjata Papua adalah kelompok teroris?
Banyak juga kan saat ini yang melakukan isolasi di rumah.
Selain mengadakan kegiatan mendongeng untuk anak anak.
Pak Tongam, ini kita langsung saja bagaimana saat ini perkembangan supervisi terhadap produk keuangan.
Pasang kincirnya ini sama dinamonya sendiri.
Peneliti dari Pusat Riset Biosistematika dan Evolusi BRIN.
Ya, tersapu puting beliung itu.
Kan soalnya kan kalau latihan one on one gitu kan.
Semoga Jakarta nggak keulang kayak yang 2016 bu ya berarti ya.
Karena aku perlu untuk stadion. Lalu.
Tapi kadang-kadang kalau udah parah sih paling ke dokter gitu.
Kardiana menambahkan mengkonsumsi vitamin dan zat besi serta penggunaan hair tonic.
Soalnya waktu itu kan udah apa namanya kayak didukung juga dari sekolah didukung sih.
Bisa dipakai untuk menggulung daging ikannya, kemudian kita santap.
Dan memang sudah 2 hari ini saya menghadiri pertemuan tahunan dari Islamic Development Bank.
Bahkan sampai hari ini ada beberapa yang bisa kirim ke.
Dia kayaknya pas, pokoknya pas mini tuh umur 11 atau 12 gitu udah masuk Casper sih.
Bagaimana kita untuk mempertahankan UMKM, baik dari pertanian, kemudian pariwisata yang ada.
Dan mungkin calon-calon sutradara di Indonesia.
Terutama ya tadi rehabilitasi rumah-rumah penduduk.
Sehingga memberikan aroma khas yang kuat.
Yang memang merupakan suatu keharusan dalam melakukan kegiatan di Indonesia.
Lu latihan pertama di UPH gitu ya, transisi dari SMA ke kuliah lu pertama kali muntah gak tuh?
Dalam sekali gelaran pemilu, Bang Jul bisa mendapat uang ratusan juta.
Pak, boleh ditunjukin nggak sih Pak buat nanti ini pemirsa CNN TV, apa aja sih Pak isinya nasi liwet Pak selain nasi gitu Pak?
Sebelumnya, setiap malam, Echa sering buang air kecil, kaki terasa sakit, dan berat badan tak naik meski makan banyak.
Oke. Itu untuk salah satunya.
9. 9. Tahun ke-9. Udah 9 tahun suka duka sebagai Menlu.
Soalnya kan selama ini nggak semua masyarakat.
Hingga es teh manis dan kopi dengan harga yang terjangkau.
Agar dapat menyelesaikan tugas yang diberikan. What do you think about
Itu sempet ya saya gitu-gitu kan ikutan juga.
Berkumpul di Tugu Proklamasi.
Jembatan Oto Iskandar Dinata Kota Bogor.
Ketiga prosedur ini bisa dikombinasikan.
Kesibukannya di luar kebiasaan ya.
Olahraga, dan hindari stres.
pemuda di dalam mercedes kemudian lari dari tempat kejadian
Dan para pengusaha, artinya mereka pemilik usaha jasa ini hanya bisa berharap kembali pariwisata dibuka, kembali wisatawan bisa ke Bali.
Budidaya ikan konsumsi seperti lele dan patin juga diintegrasikan di lahan perkebunan buah dan sayur.
Pada gerakan tangan yang terkait dengan ideologi fasis tersebut.
Oke. Makasih banyak insight dan diskusinya hari ini. Terima kasih.
Atau mungkin kita sering sebutnya angina pectoris ya.
Aku dicoret kan itu, habis itu.
Yaitu mewujudkan 1.000 kampung dongeng di seluruh Indonesia dan 1 juta pendongeng di seluruh Indonesia.
Saya kira misi seperti ini akan terus dilanjutkan oleh Raja Charles III mendatang.
Nah itu jadi 100 kali 7 aja, Pak.
I gotta thank you guys.
Di mana menurut keterangan dari Presiden Islamic Development Bank sendiri, yaitu Muhammad Sulaiman Al-Jasser.
Buruk membuat mereka sering kali menggigit tukik lainnya.
Dari tingkat ringan, sedang, sampai berat.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diana, dan kami juga sebenarnya ingin nitip ya satu bungkus dari Solo, Jawa Tengah untuk ke Jakarta.
Saat mendongeng, tak jarang Kak Awam melakukan interaksi dengan anak-anak agar tidak bosan. Tapi sukanya
Dia harus minta ke Google Play kan.
Oleh karena itu kami melihat bahwa MotoGP Mandalika sukses.
Nah, tapi emang kalau misalkan lu izin soal basket, untuk basket tuh sesantai itu berarti?
Ya, ya. We see what happens.
Jenis obat-obatan yang biasa digunakan pada penyakit autoimun biasanya adalah golongan kortikosteroid.
Gimana tokek nanti bisa milih sesuai skill dan kemampuannya dulu.
Cukup keras begitu gencangannya dan berpusat di Cianjur, Jawa Barat.
Oke, Dokter Nadia, bahwa kematian 3 anak yang sempat dirawat 2 pekan ini hampir dipastikan karena hepatitis akut begitu ya.
Kemungkinan besar ada berdasarkan keterangan saksi.
Ya, ini sudah ada surat edaran yang kita sampaikan kepada Dinas Kesehatan Provinsi dan Kabupaten Kota.
Indonesia Patriot berhasil bikin SM kewalahan lah.
Beratnya sanksi yang telah disepakati dan termaktub dalam
Fasilitas transit saat ini ada lift, ada eskalator, dan tangga manual.
Nah, pembagian vaksinasi tersebut sudah dilakukan di seluruh daerah DKI Jakarta.
As you mentioned, I think the pandemic has really forced us to look inward, right?
Mungkin untungnya kan sedikit menurun.
Dan masih kokoh berdiri hingga sekarang.
Tapi hanya melayani kedatangan penumpang saja.
Dan yang kedua adalah para menteri yang dianggap membandel gitu.
Gang yang berlokasi di RT 07 RW 01 itu diberi nama Gang Hijau Cemara.
Dan dari keuntungan tersebut kita tidak gunakan untuk konsumsi semata.
Saya kira, nah itu dan menunggu dari satu dua saksi yang terkait dengan berkas perkaranya Pak Joni.
Mulai dari beras ketan disangrai hingga berjam-jam, lalu ditumbuk menjadi benar-benar lembut.
Long way to go. Yeah. Yeah.
Yang ada di tanah air? Ya, ada beberapa.
Tapi ya manajemennya udah bukan panitia lagi.
Gak tahu juga kenapa mereka mikirnya kayak gitu.
Baik, ingin menyampaikan pesan dalam film yang genrenya horor dan pemerannya adalah Kak Gisel.
Apalagi kan sekarang wisata K-drama, banyak drama-drama baru yang muncul.
Saat ini sedang menjalani proses untuk pembuatan film biopik.
Yaitu penyuntikan insulin seumur hidup, pengaturan diet makanan, pengaturan aktivitas seperti olahraga,
Yang disebut dengan penggunaan connectionist model.
Aili, perbedaan mendasar dari donat dan bagel adalah bahan dasarnya.
Di saat kita tahu Pak Gubernur itu adanya di pusat-pusat pemerintahan provinsi kan.
Dan sejauh ini memang kalau tahun lalu saya juga sempat menghadiri pertemuan tahunan ini.
Within 3 hari harus PCR lagi.
Aku itu nggak pernah setuju sama yang namanya.
Kalau ini diangkat, kemudian airnya nyala terus, sehingga tidak bisa tercatat pemakaiannya.
Closely. But I think they've.
Tidak hanya insulinnya, tetapi paket jarumnya, paket monitoring mandirinya itu harus di cover.
Perkiraan saya nanti tuntutannya ini akan berat gitu.
Dibagi jadi tiga season kan.
Banyak korban, keluarga korban.

Dilengkapi dengan monitor untuk memantau indeks kualitas udara dan partikel debu di dalam bus.
Serta membuka lapangan kerja, membuat Dhani Arwanto diganjar penghargaan Kalpataru dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada 2000.
Ya, kuliner lontong kupang asli dari Jawa Timur.
Nah ini menarik juga, gue juga sempet denger lu persiapan ke sana pun lu ngelakuin banyak hal gitu.
Di mananya der emang rumah lu?
Assistance, in my view ya, is as important as what we had.
mencapai Rp11.200 per kilogram.
Sementara bagi pengguna yang ingin keluar dari area ITDC Nusa Dua, hanya dapat diantar ke titik terdekat.
Kadar hemoglobin A1C-nya saat itu 18% dan kadar gula darah sewaktunya mencapai 480 mg per desiliter.
Bukan hanya ke depan begitu ya Prof yang sudah terinfeksi.
Ada yang tukang, ada yang ya biaya. Kita nggak terlalu menanam lagi ya sekarang, sementara ini.
Atau dia nerapin untuk selalu ngebebasin pemainnya untuk improve atau kayak gimana sih?
Hopefully, the next variant from COVID.
Dengan trayek Terminal Kalideres Bandara Soekarno-Hatta.
Enggak nih pertanyaan yang kita tanyain ke Yesaya juga, Bu.
Dia telah menghabiskan 27 tahun bekerja dengan para korban yang rentan.
Ini ada kelponan, ada torpedo.
Muncul sebagai politisi muda Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Gitu sih, dua itu aja sih kangen dan emang persaingannya gila.
Tapi suatu ketika si singanya ditangkap oleh pemburu dengan jaring.
Bisa juga suap, juga bisa juga ini penyalahgunaan wewenang.
Ini dari diaspora yang berlatar belakang Batak itu.
Pebalap Francesco Bagnaia nyalip tikungan ke kiri, menang Grand Prix, dapat keris tanda terima kasih.
Dan kemudian jatuhnya korban jiwa ya.
Ibaratnya punya presentasi paling tinggi lah buat nyetak skor.
Tepatnya di sentra batik Desa Trusmi Pleret, Cirebon.
Ya, atau dilanjutkan bisa. Pemerintahan sekarang.
Jakarta Barat juga. Cuman kayak apa sih namanya sekolah-sekolah kecil gitu lah.
Puluhan kendaraan yang kedapatan parkir sembarangan digembosi ban kendaraannya.
Sehingga beliau tanpa disuruh, tanpa dibayar, mau untuk melestarikan.
Bus melaju dengan kecepatan 20 sampai 30 km per jam.
Dan itu memang itu tujuannya gitu.
Walaupun ya kita tahu lah ya kalau lawan tim tim IBL kan.
Jadi pertanyaannya, punya pesan nggak untuk wisatawan supaya kelestarian laut Indonesia ini tetap terjaga?
Di saat kondisi finansial menurun, hal apa yang terpenting yang harus disiapkan saat kita sadar bahwa ini, wow, ada badai sedang menerpa keuangan kita?
Dan dari kecil selalu dekat dengan selamatan gitu.
Pada masa itu kan emang ada segregasi ya, ada apa namanya diskriminasi rasialis.
Bali itu di sana. Betul. Apalagi Kak Wiwin pernah ke ini?
Bisa diatasi karena ini sudah mengancam atau bahkan sudah merenggut nyawa anak-anak dan juga balita di Indonesia.
Jadi tidak hanya diam saja. Ambe'.
Mengolah leftover food atau sisa makanan memerlukan riset berbulan-bulan.
Akan diinput ke Kupunesia.
Banyak yang bahkan tidak sabar untuk menyaksikan Love Caca secara langsung di kota mereka.
Karena yang menarik dari Inggris adalah negara ini kan tidak memiliki konstitusi yang tertulis.
Ini saya belum dapat satu karung tapi udah tantangannya luar biasa ya.
Ntar kalau udah dikasih kwitansi, malamnya itu kita kumpulan bersama langsung dibayarkan di tempat.
Bahkan juga tidak hanya sosial ekonomi saja, Yuda, namun juga berkonsentrasi untuk perbaikan lingkungan.
At the moment we have a small number of antibiotics that are still very powerful, but
Nah, kalau pemain asing saya kayaknya sih.
Terus jadi awal-awalnya emang kepaksa main basket, terus lama-lama jadi kebiasaan. Jadi.
Agar tidak menumpuk. Ya sedikit-sedikit, mau nggak mau dikerjakan sendiri, begitu. Kalau nggak makin
Kalau tadi saya makan di tempat dengan pelayanan yang sangat ramah,
Kalau sama Ragunan emang ditekenin lebih ke olahraga.
Begitu juga dengan bakal calon presiden Anies Baswedan.
Ini menjadi krisis yang dialami oleh masyarakat yang Gaza yang tinggal di masyarakat Palestina yang tinggal di jalur Gaza.
Nggak balik ke kotanya dia sendiri.
Yang menggambarkan kearifan lokal Surabaya dan Stadion Gelora Bung Tomo.
Tapi justru akar permasalahannya adalah para vendor yang menjadi fasilitator untuk kegiatan dari studi tour itu.
Untuk menu nasi uduk sendiri per hari mungkin sekitar 200 porsi kita keluar gitu. Untuk gohyong sampai sekitar 150 sampai 200 juga gitu. Kalau weekend bisa lebih dari itu.
Semua keputusan investasi ada pada.
Itu ada di bawah 10 kucing hidup, kemudian yang dibawa sampel darahnya dari 10 ekor kucing itu dibawa ke Balai Laboratorium Kementerian Pertanian di Subang, Jawa Barat.
Mendesak pemerintah menurunkan harga kedelai.
peluang kerja yang baru.
Tapi pas itu dikasih opsinya buat gitu.
Artinya apakah betul-betul hepatitis A sampai E-nya semua negatif, apakah ada adenovirus dan sebagainya.
Menjelang haid, saat haid, sesudah haid, frekuensi serangan bisa meningkat.
Kalau kita belajar viktimologi, itu kan kayak jaring laba-laba.
Akhirnya ditemukanlah serong 15 derajat hingga saat ini.
Kita tuh cuma tinggal bantu level up mereka dari sisi-sisi lain yang mungkin selama ini belum.
Oleh karena apa? Pasien diabetes di Indonesia ini masuk 10 besar dalam hal jumlah ya. Kita peringkat 7 di dunia.
Maka kucing bisa mendapatkan vaksin.
Value-value dan nilai-nilai yang sebenarnya diajarkan kan gitu kepada para penontonnya gitu.
Yang ini yang dirasakan langsung ya. Yang besar
Luar biasa ya, Cen, tidak kerasa ya.
Jadi korban KDRT. Jadi memang ini sesuatu yang sangat membantu kalau kita dalam keadaan KDRT seperti itu, sering kali memang kita akan mengalami masalah dengan keuangan agar bisa meninggalkan pelaku.
Selain rasanya yang segar, lalapan juga mengandung nutrisi utuh yang baik.
Kemudian yang di Desa Cikeruh ya, berbatasan dengan Desa Sayang ini.
Sama pentingnya dengan penanganan menjaga orang masuk dari luar negeri yang kemungkinan positif Omikron.
Setiap 100 kg serbuk kayu dicampur dengan dua karung tepung jagung dan dedak.
Atau mungkin selama ini kok nggak bersemangat gitu ya.
Dulu waktu antar SMA misalnya di Bandung, pas mereka lagi di Bandung mereka nonton.
Baru ikut ekskul ekskul gitu kan.
Misalnya kendaraan itu, bus itu misalnya.
Karena kasus Sambo ini bukan hanya sekedar kasus pembunuhan.
Kan juga ingin berkomunikasi dengan saudara-saudara yang di sana.
Kita hanya membayar sampah 2 kilo per bulan.
Jadi memang kalau masjid dibangun kiblatnya lurus dari arah pintu masuk.
Dia akan mulai berasa nyeri di tengkuknya.
Beberapa kali sampai abses atau bintilnya mengeluarkan minyak.
Marketing, sales, and logistic.
Soalnya aku ngefans banget dulu sama Kak Pras gitu.
Itu menunjukkan bahwa akan apa namanya menunjukkan untuk menentukan kepada.
Itu ancamannya ancaman pembunuhan.
Nah, ini kalau bumbu rawon ya Pak Jono ya, kalau misalnya nggak pakai kluwek itu gimana Pak kira-kira?
Itu harus diberikan edukasinya kepada masyarakat sehingga pemakaian masker berarti masih tetap harus diketatkan begitu ya, Dokter Nadia.
Ke basket sih, karena ya aku nggak bisa fokus sama satu hal soalnya.
Bagi mereka, caleg atau partai yang kasih uang cendol paling banyak.
Tidak hanya menghabiskan tenaga dan waktu, tapi juga modal uang sangat besar.
Yang terpilih hari ini bergabung bersama saya ada Direktur Komunikasi Indonesia Indikator, Rustika Herlambang.
Itu kandungannya lumayan bagus dibandingkan daging sapi.
Penyu belimbing diketahui terakhir kali mendarat di Pantai Malang Selatan tahun 2003 atau 20 tahun lalu.
Itu kalau.
Bergabung bersama kami melalui sambungan daring dalam editorial view pada malam ini.
Kak Gisel apalagi ini yang pertama, film horor yang pertama.
Tapi begitu baca skripnya Rabu.
Berjarak sekitar 10 km, tepatnya di kawasan Tanjung Sari, Sumedang, terdapat rumah makan berkonsep outdoor yang udara sejuknya langsung menyambut kami.
Bahkan banyak daun pisang itu yang tidak dipanen.
Kebiasaan merokok harus benar-benar di stop.
Namun pada kenyataannya yang mengandung kolesterol tinggi justru makanan yang tanpa disadari dikonsumsi sehari-hari dan mungkin saja dengan berlebihan.
Besar itu ada.
Biasakan tanggung jawab atas sampah.
Baik, terima kasih informasi yang cukup komprehensif mengenai super immunity dan Omicron ini, Prof Yoga.
Tahun import pemainnya datang.
Orang yang terlibat terus berkurang.
Ini apa yang bisa Anda sampaikan terkait perkembangan kasus cacar monyet ini?
Bagaimana muncul faksi Satgasus misalnya.
Kami pun membawa keluar ke keramaian, khususnya anak muda.
Kita sebut namanya tor.
Kayak otomatis masuk CLS gak sih?
Hal penting lainnya yang perlu diperhatikan adalah kondisi ban.
Dan juga mempunyai filosofi yang sangat bagus juga.
Selamat pagi Pak Imron, apa kabar Pak?
Does it work and what do you see as
Kini hasil kain tenun ia pasarkan melalui media sosial.
Dan salah satu cara untuk memperkuat Kompolnas ini tergantung pada political will dari Presiden.
Pemerintah resmi mengkategorikan kelompok bersenjata Papua sebagai kelompok teroris.
Energi dia di lapangan itu walaupun ya gue nggak tahu ya dia bahasa Indonesia dia lancar atau enggak, cuma secara gue liat speak dia di lapangan sih oke juga gitu buat nyemangatin tim apa timnya ya.
Lambannya pergerakan bus untuk menjemput jemaah haji di Musdalifah.
Mudah-mudahan dengan pembatasan mobilitas yang kita lakukan.
Gue ngeliat kalau mental sih anak-anak Patriots sih.
Ya ada itunya sih yang ya plusnya juga buat.
Ya, tim kreatif dari Aneka Ria Melbourne.
Jokowi berharap dengan berbagai macam groundbreaking, terutama kawasan perkantoran Lembaga Penjamin Simpanan LPS. Dengan demikian,
Masih ada ataupun masih muncul korban-korban lainnya.
Bisa upload 2 atau 3 kali ya. Asik. Benar, benar, benar. Dan anak magang bagus gue ya. Yang pasti Yoi. Padahal si ada anak magang tuh anjir. Yang pasti
Sejak berdiri pada 1997, Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Tarif yang digunakan memang tarif karena kesepakatan.
Mendadak sih, kayak hamin satu.
Terus akhirnya aku tuh karena suka semuanya nggak bisa fokus sama satu hal.
Tapi kan Kak, Coach Gibi kan di Bandung ya Kak ya? Maksudnya coaching staff semuanya di Bandung atau gimana?
Tetapi untuk daun perilla banyak yang belum tahu kalau daun ini bisa digunakan sebagai lalapan.
Otomatis Kak Difta menjadi salah satu anggota The Jackmania.
Banyak motifnya, seri barangnya juga beda-beda nih.
Sementara kalau Erick Thohir dan Prabowo Subianto ini terpegah karena apa, Mbak?
Nah, ini juga salah satu temuan kemarin yang kita temukan.
Inspiratifnya beliau itu benar-benar tahu gitu.
Karena generator PLTMH kerap mengalami gangguan.
Masa inkubasi atau interval dari infeksi sampai timbulnya gejala cacar monyet ini berlangsung 6 hingga 16 hari.
Terakhir Dodo Sitepu aja mungkin yang paling oke. Ya.
Ya, jadi sebelum amanah untuk pelaksanaan kelas rawat inap standar ini, Kementerian Kesehatan sudah melakukan uji coba terlebih dahulu di 14 rumah sakit yang terbagi dalam tahap 1 dan tahap 2.
Tapi gue beberapa game ngeliat dia tuh.
Jadi pertama kali aku nyemai dulu nih, nyemai tanaman pakan dari Toroides helena sendiri.
Tentunya Indonesia juga merespon bahwa kita sejak.
What's the advantage of Indonesia?
Hanya saja, tentu saja ada pengaturan kadar-kadar yang dibolehkan dan kadar-kadar yang tidak dibolehkan. Nah, inilah ranah dari
Hal tersebut akan membuat air tanah tak dapat digunakan warga untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Misalkan ada satu kalimat, pada suatu hari, nah cukup itu yang ditekan.
Puluhan berapa triliun gitu loh.
Ya kan ada kualitas rambutnya, kualitas pengerjaannya, dan saat ditanamkan juga tidak semua juga pasti tumbuh.
Sekedar hobi, kalau sekarang udah bisa jadi suatu profesi. Bahkan ini adalah menjadi sekarang udah jadi olahraga prestasi seperti itu.
Ini adalah upaya dalam menempatkan anak-anak kita.
Jadi itu tetap menjadi fokus kita ke depan, tapi kita ingin mengembangkan ini juga ke wilayah-wilayah kerja kita lainnya seperti di
Serta tidak mengkonsumsi makanan secara berlebihan.
Yang tersebar di 200 titik di Indonesia.
Pakai sepatu kets, pakai topi, pakai kaos oblong, selesai.
Tidak hanya pandemi COVID.
Some economists out there are
Kak Awam menjelaskan, Kampung Dongeng Indonesia.
Celorot ternyata juga mempunyai keunikan tersendiri saat menyantapnya.
Yang pasti abis seluruh game itu main, itu kita langsung post di feed rekap hari itu. Yoi. Ya.
Kemudian zaman Pak siapa SBY juga begitu kan?
Jadi mayoritas tuh sebenarnya.
Ya bisa langsung diputuskan gitu, tidak perlu menunggu lama-lama.
Ada beberapa kelompok juga yang menyatakan bahwa.
Tapi kalau positif, beritahu lingkungan sekitar.
Polisi menyebut studio film porno ini beroperasi sejak tahun 2000.
Jadi masih unknown cause gitu.
Kalau misalkan proporsional pari passu kan.
Kalau saya melihat ya di mana pun.
Kalau saya bisa menyampaikan bahwa dari RT 05 yang membawahi 20 RT itu ada sebanyak RT 1, 2, 4, 6, dan RT 11, 12, RT 15, dan RT 19.
Karenanya, setiap hari Sumarsih tidak pernah lupa.
Hang Tuah kan main di cukup di.
Dan menurut pantauan saya pada saat ini meskipun kegiatan operasional di lapangan sudah berlangsung,
Itu terjadi kebocoran pipa di dalamnya.
Makan daging lah banyak. Oh, makan daging. Nyari kasur susah, Kak? Nyari apa? Kasur, kasur.
Jadi kita bisa lihat contohnya itu kalau di Raja Ampat dimulai dengan deklarasi adat dulu.
Tanggal 24 nanti di Box Hill akan diadakan konser yang.
Bagi pelanggan yang ingin mendapatkan layanan ojek motor gratis, dapat mendatangi shelter di sejumlah titik.
Government issues and they need to solve it.
Soalnya apalagi sekarang banyak pemain Prawira udah berkeluarga semua ya.
Tapi juga mengawasi jalannya regulasi agar sesuai dengan implementasinya.
Selain mengandalkan dana pribadi dan uang tiket masuk, pengelola berupaya menjual beragam produk.
Misalnya itu, kalau di Singapura misalnya ya, itu di depan itu bukan kalau di kita kan TV yang sebesar-besar lemari itu ditaruh di depan.
Kemudian 15 hari, 15 hari Ramadan ya, atau separuh Ramadan mungkin buat teman-teman.
Dan mereka membangun keluarga politik.
Jadi misalnya kita melihat pasang surut.
Terus ya gitulah, nggak dengerin apa kata orang tua gitu. Jadinya ya udah pindah jurusan.
Itu kan cuma kesempatan sekali seumur hidup.
Beasiswa atau gimana waktu itu?
Tak lelah menuntut keadilan.
Ini kontrak gue tahun ini terakhir nih September.
Ada alternatif tempat beristirahat yang berlokasi di rest area kilometer 57.
But the stability on rupiah, of course, now.
Ya ini tapi ini bukan fitnah atau fakta sih, gue lebih pengen nanya aja di.
Sehingga mereka semua punya apa?
Obat-obatan harus tetap dikonsumsi.
Ini harus diadvokasi untuk bagaimana JKN kita mengcover itu.
Jadi masih ada addressable market yang masih di atas mungkin antara 10-20 juta yang belum disentuh.
Atau aktivitas lain sesar lokal yang belum diketahui oleh peneliti.
Kalau kita mau melihat masa depan.
Sehingga air yang di luar pipa itu masuk ke dalam pada saat tekanan kecil.
Lah togek kalau masuk situ ini kalau datar jatuhnya ini paling ketinggian kedalaman itu sama saja.
Posisinya kayak gitu, ergonomis, tiduran, nyantai.
Kemudian juga Fast Entertainment.
Soalnya kalau ngeliat foto dia di Instagram.
Terus terakhir pasar dari benua Amerika sendiri.
Deal with this kind of
Baik itu makanan, bahkan perawatan tubuh.
Di pemotongan ini kalau sampai salah, wah, ribuan kertas akan gagal produksi.
Perpaduan semua bahan dengan tekstur kenyal ini menghadirkan rasa yang gurih dan manis di lidah.
Jadi si konsumen itu tahu bus ini sudah tersertifikasi, sudah teruji dengan layak.
Hal ini mempengaruhi keluarganya di rumah.
Setelah dilakukan revitalisasi, Lokananta kembali dibuka untuk umum dengan konsep modern.
Ya, sarana itu misalnya kan kalau sebagai kota wisata kan hotel sudah cukup banyak.
Walaupun sebenarnya serangan-serangan masih terus dilancarkan.
Bajul mati ini rata-rata ada 37, ada 40 itu.
Masa inkubasi Omikron 3 hari.
Nah, walaupun sekarang kontribusinya cukup.
Roti srikaya ini terlihat ya, isinya ini cukup banyak.
Awal mulanya memang butuh waktu yang panjang kali lebar ya ceritanya dengan kegagalan sehingganya.
Kemarin gue udah ngomong di grup juga, gue sangat impress banget sama Loreno ya.
Pengetahuannya banyak sebenarnya, tapi mungkin proses latihan setiap rutinnya yang belum ada di Indonesia ya.
Sembako prices in Indonesia right now.
Oke. Kalau lu lihat lah ya pemain-pemain mudanya apalagi ya.
Lalu fisik kendaraan juga driver sama navigatornya ini juga dilakukan untuk uji tes urin apakah mereka kedapatan zat adiktif apa.
Mengingat bahwa Pak Johnny G Plate Menkominfo.
Markets, business and the digital.
Dan sisanya mengalami tipe lain seperti monogenic diabetes.
Becoming the one of the incentive.
Syuting lokasi di satu lokasi atau di beberapa tempat?
Di seluruh tubuh kita, sehingga tubuh kita sangat membutuhkan vitamin D untuk semua organ tubuh.
So the emerging market, the emerging brand, I think is the most.
Kak Difta sendiri asli Bandung ya Kak berarti ya?
Yang paling concern dari taksi ini tuh apa, Pak?
Artinya apa? Saya tahu.
Jamur juga bisa loh dibuat menjadi ini nih.
In a lot of early stage and growth stage.
Ada dua jenis kupang yang dibawa para nelayan.
Di atas perseteruan politik mungkin.
Itu kita harus nyari VPN yang dapetin ping terkecil ke server Thailand atau ke server Filipina.
Akibat melakukan penipuan dan melanggar undang-undang perbankan.
Momentum sih ini, apalagi kemarin habis juara.
Sekali jalan, bus dapat mengangkut 65 orang.
Jadi bayangkan ada 2/3 bagian dari kegiatan yang harus kita lakukan itu tidak ada duitnya.
Lebih dari 20.424 warga Palestina atau warga jalur Gaza meninggal.
USO itu betul-betul hanya berangkatnya dari telekomunikasi.
Ya bukan, bukan sangat bermanfaat.
Kalau misalnya Patriots punya jatah satu tim lagi gitu untuk masuk ke ini.
Higher commodity prices not only
Bagaimana sebenarnya situasi ilmiah yang pasti tentang keadaan ini.
Karena kekurangan insulin, seumur hidup Echa harus menyuntikkan insulin ke dalam tubuh.
Sebagai Dir Penyidikan Jampidsus mengatakan bahwa kasus ini bukan kasus pidana biasa.
Titik ini adalah titik penyempitan utama, Pak.
Jadi kalau fokus di program Teksi ini sendiri,
Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya pada Jumat pagi.
Di Perbanas habis itu baru dia sebelum tahun ajaran baru masuk dia baru pindah UPH.
Lu kembangin itu atau misalkan lu orang di sini nih.
Atau bahkan juga akan ada gejolak di rakyat Inggris di ke depannya begitu?
Congratulations, Miklos, selamat ya.
Berupa vitamin dan juga vaksin rabies itu masih terus meningkat.
Jika Anda ingin menikmati olahan daging kambing atau domba. Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung.
Tapi memang yang paling banyak, paling mudah.
Sementara dalam jajanan sekolah banyak terdapat makanan yang mengandung lemak jenuh tinggi.
Ini disampaikan Pak Kapolri kemarin pada pertemuan dengan Komisi 3.
16. Kondisinya sekarang bagaimana? Sebagian.
Tapi di antara semua konservasi yang emang yang ada di Indonesia.
Sehingga kita masih gagal untuk mengukir medali emas untuk nomor Mobile Legends.
Dan saya kemudian diancam dan kemudian diserang seperti sekarang.
Ini mekanismenya seperti apa nih ketika mereka tahu informasinya?
Yang ditimbulkan akibat pengaturan lalu lintas.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, ada Ibu Retno Marsudi.
Nah, sekarang bagaimana kita bisa berangkat bersama-sama.
Jadinya kayak sekarang gitu lah.
Karena kita tahu bahwa kematian diabetes itu juga cukup tinggi.
Ini kayak begini, darahnya begini dan sebagainya.
Batas amannya sebenarnya seperti apa, Pak?
Memutus. Oleh karena itu jangan pernah serahkan.
Maka sekarang muncullah Kampung Dongeng Makassar, Kampung Dongeng Palembang.
Hingga penghitungan tagihan dilakukan langsung oleh masyarakat.
Maka sekarang muncullah Kampung Dongeng Makassar, Kampung Dongeng Palembang.
Film Ngeri-Ngeri Sedap diumumkan terpilih menjadi perwakilan Indonesia ke ajang Piala Oscar 2023 atau Academy Awards ke-95 dalam kategori Best International Feature Film.
Pinjol yang cara-cara penagihannya kurang etis.
Lontong susu pun dihidangkan bersama tambahan kerupuk serta taburan bawang goreng.
Buset, kejar-kejaran nih udah kayak.
Sutari mendesain kolam konservasi dengan.
Dan juga ada kasus di Indonesia minimal tadi satu saya dengar yang sudah probable dari Dr. Nadia.
Sudah open border, tapi bagaimana persyaratan bagi mereka-mereka?
Persen warga Australia pernah mengalami setidaknya.
Karena dari kita mempercayai dari jam 12 sampai setengah 3 itu ada perputaran rotasi bumi.
Mulai melakukan kerjasama dengan Dinas Kehutanan Provinsi Lampung.
Apalagi ditambah dengan caleg yang kompetitif ya.
Win terjerat kasus korupsi kas daerah sebesar 2,4 miliar rupiah.
Oh, sempet di Ragunan, Kak.
Tapi juga bisa memberikan hal hal yang buruk ya.
Itulah mengapa di Cina yang tradisi
Itu menjadi tugas kita semua, bukan hanya para dokter, tetapi juga pengambil keputusan, juga para pemerhati diabetes, dan juga semua masyarakat.
Iya, satu tahun tuh baru seleksi dari 40 orang jadi 24, 24 ke.
Maupun yang sunnah. Mudah-mudahan nanti di akhir Ramadan kita menjadi atau mendapatkan gelar takwa.
Selain itu, ada juga aneka jenis menu nasi khas Timur Tengah.
Konsepnya itu kita mau ngambil maid cafe ya yang ada di Jepang gitu.
Kalau sekolah itu kan.
Merek-merek Indonesia yang kita perkenalkan di level global, di level internasional.
Koridor ini akan membentang sepanjang 90 km.
Dengan demikian, pemisahnya itu sangat jelas.
Atau kalau dianggap bagian dari pemerintah, good government governance harus.
PDP itu juga menjadi perhatian IFSOC.
Namun memiliki isian yang berbeda loh.
Tapi kalau seandainya dalam bentuk rawon yang tentunya tidak kita konsumsi saon ya, satu ons ya gitu ya.

Berhalusinasi sehingga jawaban yang diberikan juga salah.
mereka memberikan perjalanan yang berkaitan dengan perjalanan dan memberi tahu anda sedikit sedikit tentang pulau di jalanan
Jadi kalau misalnya Fadlan sama Pringgo buntu, kayak bingung kayak mau mainin siapa gitu di front court gitu.
Hingga kini, LD sebagai tersangka utama belum bisa ditemui karena intensifnya pemeriksaan.
Jadi biasanya itu kalau kita ke lapangan kita bisa lihat rumput laut ini budidayanya ini biasanya di pinggir pantai atau dekat terumbu karang.
Selain mempersiapkan logistik selama perjalanan dan kondisi tubuh,
Udah dewasa banget pemikiran basketnya kan.
Kalau misalnya udah mencapai apa yang dimau.
Kasus kedua ini total gratifikasinya mencapai 44 miliar rupiah.
Makanya di awal-awal tuh sempat menjadi kendala juga.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Jadi saya kira memang ada kekuatan yang sangat besar.
Ya, yang pertama kami sampaikan ya bahwa untuk korban, alhamdulillah tidak ada korban jiwa.
Orang dari klub bawah misalnya, terus dia pindah ke klub atas, terus tiba-tiba juara gitu.
Dulu ada itu sih apa?
Nah, nantinya pembangunan fase 1 tahap 1 MRT.
Gue lupa udah ngomong sama si Dede gak ya waktu itu ya?
Does that originate from the fact that
Oh, tahun ini baru ada Jan Misael lagi.
Semua mendapatkan edaran yang intinya satu adalah memberikan pemahaman yang sama mengenai definisi dari acute hepatitis of unknown ini.
Apakah ini perkara ini akan lama untuk dilimpahkan? Saya kira ini perkaranya ini tidak lebih.
Jadi kita akan hitung, kita akan tunjukkan bahwa ekosistem laut kita yang di kawasan ini itu mempengaruhi kehidupan sosial ekonomi yang mana dan berapa.
Kalau kemudian peserta atau pasien ini tidak fit atau tidak oke badannya, ya dokter tidak merekomendasikan untuk dilakukan tindakan.
Ini tidak termasuk biaya-biaya lain.
Niko dinilai harus bertanggung jawab atas tragedi Kanjuruhan.
Terpaksa diarahkan untuk turun melewati tangga darurat.
Begitu untuk meninggalkan posisi atau lokasi puskesmas tempat Anda berada.
Kebetulan orang tua kan profesor dua-duanya.
Apakah Anda mengetahui sudah sejauh mana proses evakuasi saat ini masih berlangsung atau seperti apa?
Oleh karena itu, saya dan beberapa teman saya memilih untuk konservasi penyu.
Dan kalau misalnya itu terjadi lagi, mereka akan terlambat merujuk ke rumah sakit.
Coba Masnya ke kelurahan dulu.
Optima, right? Like our friend, keep saying that, "Hey, you are the number one in this category." If
Si Jan, Reja main di Metro.
Pimpinan KPK saat itu, Bambang Widjojanto, dituduh menyuruh saksi memberikan keterangan palsu dalam sidang di Mahkamah Konstitusi 5 tahun sebelumnya.
Yang haus akan asmara.
Island. Of course, Java Island is the lagging one because the.
Jadi bergelantung di situ, setelah itu tiba-tiba pingsan.

Nah ini menariknya lu sma masuk salah satu sma.
Termasuk dana darurat untuk kebutuhan mendesak, serta mendukung pemulihan jangka panjang.
Sementara itu, kericuhan tak dapat terhindarkan saat petugas menyita barang dagangan pedagang.
Pak, ini warga memang belum mau untuk masuk PLN saat ini gitu kan ya, Pak Narto ya.
IKN Ibu Kota Negara Indonesia yang akan
Nomor satu, kita mesti tahu dulu virus hepatitisnya positif apa enggak, gitu kan?
Untuk tidak memilih paslon nomor 2.
Karena kalau kita ingin menyelesaikan masalah, itu harus kita kenali secara utuh.
Jadi kalau itu ditetapkan sebagai sebuah kelompok teroris,
Di antaranya nanti pada tanggal 6 April 2022.
Campaign Saudara Abo. No comment. Di black campaign dia. Dari bahas olahraga jadi ke politik nih. Ini
3,8 triliun itu, dan itulah.
Mas Bagus, Ketua Ikatan Paniterana Indonesia.
Berikut tiga di antaranya.
Consumption not only to food and beverages. Right. Previous.
Seperti halnya fase kepompong yang perlu bertahan dari serangan predator.
Mengangkat bagaimana status sosial di Indonesia.
Better revenue. That's right, that's right. Right? So like.
Bersama Yadi, perempuan lulusan sastra Inggris asal Purwokerto.
Katanya gitu. Pura-pura nggak tahu aja.
Sementara warga masyarakat sendiri ini sudah mengaku bahwa mereka tidak pernah merasa meminjam.
Bersatu, merdeka kita itu contohnya.
Persib Bandung merambah ke dunia digital dengan meluncurkan sebuah platform inovatif yang didesain khusus untuk para bobotoh.
Sudah cukup belajar atau pada saat yang sama.
Tentunya, misalnya Anda ingin dilayani saat makan bagaikan raja dan ratu.
Oleh ibu rumah tangga agar Lebaran tahun ini bisa dirayakan dengan sukacita. Nindya Yuwono, Andika Suramanto, Jakarta.
Atau membagikan vaksinasi monkeypox mulai tanggal 24 Oktober lalu.
Kini kerajinan ini bangkit kembali setelah Welly Malihu menggelontorkan dana pribadi dan mengajak 10 perajin.
Dan paling besar itu dari e-commerce.
Terus pas pindah ke smp kan Al Azhar kan kalau nggak salah ya?
Tapi masih mengalami kesulitan untuk mendapatkan rasa yang otentik. Wih, terima kasih Mas Omar.
Kemudian nanti mungkin akan ada pemeriksaan selanjutnya.
Ini dari tahun berapa nasi gandul ini? Tahun 90. Dalam sehari ini berapa porsi, Pak? Ya kurang lebih.
Nah, di situ potensi itu menimbulkan suatu gangguan mental.
Boy ya. Jadi kita cuma bisa ngobrol-ngobrol dari luar bubble aja nih. Emang Abbas.
Walaupun kadar survei menunjukkan sekian puluh persen antibody.
Wah, sudah jadi nih ikan gurame goreng dengan tepung saus Thailand.
Tarif itu yang diterapkan oleh penyedia harus.
Karena kan di pengelolaan konservasi laut ini ada konservasi yang menjadi tanggung jawab menteri, ada yang menjadi tanggung jawab gubernur.
Tengah bersama Pak Kanwil Kemenag.
Pernah tapi level kampus aja.
Beberapa negara pun sudah menjadi target pasar fashion Indonesia.
Memang kita banyak banget komponen-komponen yang biar Caca itu terbentuk gitu.
Dan ini harus ada di Indonesia ya sekarang.
Asrama tentara bapak gue tuh di belakang smp ini.
Yang membesarkan nama Lutfi sendiri.
Bahwa kalau freedom fighters itu tidak melakukan serangan terhadap kelompok sipil, apalagi warganya sendiri, rakyatnya sendiri.
Kekhawatiran itu akan menjadi kenyataan.
Divisi merah, divisi putih aja, boy.
Dan tidak menutup kemungkinan sebenarnya.
Yang meracik kuah nasi gandul menjadi kunci kelezatan hidangan ini.
Ya Alan atau model modelan gitu kadang kurang clutch gitu, kadang kurang pasti lah ibaratnya gitu.
Mendanai partai itu Ya publik, ya kita semua. Ya publik. Oke, bagaimana bila apa yang kita
Terima kasih sudah datang ke studio kami.
Yang jelas tracing harus terus ditingkatkan.
Terus kayak ngikutin apa junior NBA gitu gitu sih waktu itu.
Banyak yang menekankan bahwa apa yang dihadapi oleh Raja Charles III ini nanti.
Yang nantinya akan nonton film Inang di Oktober 2020.
Untuk 40 liter adalah Rp5.000.
Pas dia tadi masuk ke Zoom ya.
Nah ini sebenarnya gue lihat-lihat juga di Instagram lu itu ada postingan lu atau postingan siapa gitu di foto of you lu tuh.
Republik Indonesia di Jembatan Kali Regoyo berlangsung khidmat.
Terjadi kebijakan rasionalisasi ditunda.
Kita kan tahu Fatih juga sebenarnya kita tahu dari Rocky ya sebenarnya ya.
Yap, lembar demi lembar dicek.
Penyesalan pun tidak ada karena kita sendiri yang
Niat banget untuk masukin lu di basket gak sih?
Padahal dalam sehari pasien harus menyuntikkan insulin minimal 4 kali dan 7 kali pemeriksaan kadar gula darah.
Jadi yang kena waktu itu juga dari generator kena, AVR juga kena.
Kita udah kumisan juga ya Cen ya.
Kalau misalnya emang bener lu punya tinggi gitu, punya size kan pasti dipaksa main bawah terus ya sama coach gitu.
Terutama susahnya tuh kalau lagi gimana?
Pada
Maksudnya nggak puasa aja di rumah aja agak bosen ya kan, apalagi bulan puasa.
Nah, habis itu aku ukur dari larva instar 1 sampai larva instar 5 pakai jangka sorong dan timbangan digital gitu.
Jadi Bapak sekalian, kita bersyukur saat ini di Jakarta 90% penduduk Jakarta bisa mengakses taman dalam jarak 800 meter dari rumahnya.
Kalau sekarang sih agak minimal ya sebetulnya ya, kita mempekerjakan kurang lebih cuma 5 orang ya sekarang ini.
Di tengah program reformasi yang dilakukan OJK.
Masyarakat dan pendidikan politik ke internal partai politiknya sehingga terjadi proses.
Instead of jadi sampah beling atau kita beli botol baru.
Itu sebuah angka yang sangat besar.
Jadi tidak ada rekaman sarapan.
Beberapa gerakan freedom fighters ataupun gerakan separatis.
Gitu loh. Terkait dengan bagaimana bila seorang anggota komisioner Kompolnas melakukan pelanggaran-pelanggaran.
Menguatkan apa yang disampaikan oleh Prof Chandra tadi.
Representatif tadi harus disertai.
Oh, McDaniel lebih ke annoying sih, lebih tepatnya. Jadi
Ke mana, ke Phuket misalkan atau ke mana.
Pohon diberi label agar dijaga dan tidak ditebang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.
Jangan mungkin mengandalkan dari pemerintah pusat gitu, karena wilayah Indonesia luas sekali.
Perahu-perahu ini kemudian dikaitkan dengan plat besi sebagai konstruksi utamanya.
Dikarenakan sudah ada 12 negara yang melaporkan kasus ini.
Atau menggunakan minyak yang banyak.
Dalam halnya ini menyebabkan juga gagal ginjal akut.
Sufiani Tanjung, Windri Hawadis, Nusa Dua, Bali.
Satu porsi jenang pecel dijual dengan harga Rp5.000.
Tetapi kan saya harus timbang terima.
Tidak ada kecurigaan demam atau gejala-gejala yang lain.
Di selain infeksi maupun dehidrasi.
Ternyata anaknya lebih dari 2 meter.
Boleh, ya udah daftar. Kalau nggak boleh, waiting list apa segala macam, ya udahlah.
Jadi kalau misalnya dikalungin, begitu nanti takutnya teman-temannya ngelihat ini apa dapat dikalung, terus baunya nggak enak, nanti jadinya dia malu sendiri.
Terus kalau balik nih ya, aku udah ngitung nih.
Gue ngeliat hampir sama kayak West Bandit sih, mereka kekurangan di front court kalau gue ngeliat ya. Iya. Cukup.
Katanya tadi Fatih baru balik juga dari Amerika lah.
Dan ya mungkin karena masih muda juga kali ya, jadi hasil hasil banget sih.
Lu kan ya lu tau lah kekuatan tim DKI sendiri itu ada Bagir, ada lu sendiri, terus ada Yesaya, ada Dedel gitu.
Data 25 Oktober kemarin per 9 pagi waktu Indonesia Barat mencatat ada sebanyak 13 orang di DKI Jakarta yang terkonfirmasi positif monkeypox.
Untuk yang tumpukan sampah itu.
Nah, bagaimana diferensiasi ini dikemas secara emosional cocok dengan market masing-masing.
Kalau kita lihat yang menjadi isu bukan itu.
Ya, pengaruhnya sangat besar.
We know that patients can become ill very, very quickly with these multi-resistant bacteria. Sometimes before it's even diagnosed, we can have patient death. It's happening in hospitals around the country and it's a serious problem. Pelayanan kesehatan universal.
Tapi obat itu tidak ada beredar di Indonesia dengan jenis yang sama.
War, yeah. But I believe that the government has made.
Kemarin tuh kalau nggak salah ke Jakarta ya.
I'm really happy. Obviously, they are a great team. They are.
Ke Korea ya, karena per 1 Juni kemarin udah mulai open border ya kan, artinya sudah satu bulan berjalan.
Di IM kan? Kalisa lebih dari Kalisa.
Belum sih, belum ada.
Game kemarin itu pembuktiannya Arigi sih menurut gue ya kemarin ya.
Khusus untuk keberangkatan dari Monumen Kapal Selam Surabaya.
Koalisi banyak partai kemudian bangun.
Di bidang hak asasi manusia misalnya.
Ini sangat bagus, sudah double digit.
Pertama, migrain tanpa aura, yaitu sakit kepala tanpa disertai tanda-tanda tertentu.
Ia tertarik memperdalam ilmunya tentang konservasi penyu.
Aduh, biasanya saya ajak Anda ini berwisata di kawasan Bandung.
Masuk ke untuk menggerakkan generator.
Dan ya terus pemain-pemainnya juga pada udah jago-jago gitu.
Kayaknya intinya sih kalau misalnya ngejar buat bukan beasiswa, kayak saya dapetnya kan potongan harga kan. Iya benar.
Kamisan menjadi salah satu cara.
Sementara untuk arus balik tersedia untuk 12 sampai 21 April 2022.
Juga melakukan hal yang sama? Banyak sebenarnya. Misalnya saya sebut yang udah jelas. Ketua Umum
Karena jelas-jelas ada yang bertanggung jawab.
Nah itu kan kakak kakak lu tuh, kalau papa mama lu?
Wah, di tanah kelahiran sendiri gitu di Jawa Barat.
Di beberapa tempat sudah terjadi dan bahkan Raja Ampat sudah menunjukkan itu berhasil.
Agus Pratman, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Ini saya mau ngasih ke anak anak bph.
Sehingga mereka layak untuk membela tim nasional Indonesia untuk menghasilkan prestasi terbaik.
Nggak kuat akhirnya, udah lah muntahin aja.
Life. So in 2011,
Kita akan spesifik bicara kementerian yang Anda pimpin.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dalamnya lunak dan berwarna hitam pekat ini?
Kita pun mendapat beragam pengetahuan.
Sempet kasih sesuatu juga kan, Cen?
Di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Nah, di pelatnas ini baru digembleng oleh tim kepelatihannya.
Hal ini pun menjadi perbincangan warganet ya.
Aneka makanan khas Sunda tersedia.
Dalam sehari, rata-rata tempat ini mampu memproduksi sampai 10.000 lembar kertas origami berukuran 1 meter kali 60 cm.
Jadi statistiknya itu misalnya bola di gua tuh berapa menit berapa detik tuh pasti poin.
Justru saya banyak yang positif ya.
Selamat pagi, Mbak Prita.
Agar daun pisang tidak rusak atau layu.
Sementara itu sampai dengan tahun 2024 ini sudah 2.000 yang betul-betul memenuhi kriteria 12 tadi yang kami sampaikan.
Give a brief update about Indonesia.
Meskipun digelar secara sederhana, namun upacara peringatan HUT ke-76.
Padahal sebenarnya mereka adalah kebanyakan wamen ada.
Jadi apa itu dikategorikan bumbu.
Tapi ternyata timnya Erick Thohir itu dia mengubah cara kampanye gitu ya terhadap apa pun.
Si Hans Abraham masih main di Tunas.
Ada beberapa personil yang terpaksa digeser, dipindahkan untuk memudahkan proses penyidikan.
Ini hal-hal yang juga diutamakan oleh Raja Charles III yang kami kira.
Sebagai wah ini tindakan kampanye.
Lihat aja yang trainer yang.
Aku kayak arogan atau apa tuh.
Presiden Joko Widodo resmi menghapus kelas layanan BPJS Kesehatan dan sebagai gantinya pemerintah akan menerapkan kelas rawat inap standar atau yang disingkat KRIS.
Perubahan iklim, terumbu karang mati semua, Indonesia adalah satu-satunya refugia yang tersisa di antara 7 negara.
To invest in increasing the productivity.
Kita survei dari mana.
Agar tetap mendapatkan informasi terbaru.
Jika tidak benar-benar diperlukan.
Sesudah dipelihara, ketahuan, oh ini jadi kupu-kupu ini.
Dari Jakarta kan pasti gue pindah ke NSM di Columbia ya udah.
Kuliner khas Pati Jawa Tengah ini tersebar di kota Semarang.
Economy and other related sectors, for example. Yeah. So because many.
Setelah jadi satu, shawarma tidak perlu dipanggang lagi, tetapi sudah bisa langsung dinikmati.
Saya bilang soalnya Loli itu Karl Malone-nya Indonesia.
Menuju Jakarta Kota, kini harus berganti kereta dahulu di Stasiun Manggarai.
Ada gula, ada bawang putih mentah, ada bawang putih goreng. Gula.
Kuliner gorengan premium ini pun menjadi bahan pilihan oleh-oleh dari Surabaya.
Seperti sapu atau tongkat kayu.
Kemudian yang organ lain yang terkait dengan sirkulasi juga ikutan terganggu.
Gitu. Itu masih jadi syarat sih.
Lainnya diolah menjadi minuman.
Kenapa akhirnya memilih genre horror thriller kali ini?
Markets, business and the digital.
Agar pemerintah tidak perlu harus susah susah lagi.
Alexander tetap mengimbau, meski tidak muncul gejala,
Ada juga yang versi Bappenas 14.
Ini untuk supaya publik tidak kemudian panik, jadi bisa Anda luruskan berarti itu semuanya bukan suspek hepatitis ya?
Pemerintah New South Wales menjadi negara bagian kedua setelah Victoria.
Kali Mookervart yang keruh dan hitam.
Itu karena Abu fans Bandung banget.
Itu pun Bakti pun tidak bisa hanya fokusnya kembali kepada.
Dian Permatasari, Pangalengan, Kabupaten Bandung,
Dari generasi yang mengalami Perang Dunia Kedua.
Apa yang dilakukan oleh presiden hari ini tidak merupakan bagi-bagi kekuasaan seperti tadi yang juga disampaikan gitu.
Ada Dr. Siti Nadia Tarmizi, juru bicara Kementerian Kesehatan, dan Profesor Chandra Yoga Aditama, mantan Direktur Penyakit Menular WHO Asia Tenggara.
Pokoknya apa pun yang berhubungan dengan latihan tuh selalu nggak pernah nggak dibolehin sih.
Only, ya, that my wife doesn't really love.
Persamaannya mungkin hanya persamaan di culture-nya aja mungkin ya.
itu kan undang undang tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan sudah dua puluh empat tahun yang lalu
Terhadap reaksi tubuh kita ketika gempa terjadi.
Jadi mau perpanjang nih ya izin operator seluler gitu ya.
Be a lot of challenges in the economy. We had, well, the
Dan rekan gue Abu Christian.
Dan simbol supremasi kulit putih di New South Wales.
Maksudnya saya awal basket kan di kabupaten.
Tapi semua masyarakat harus ikut bertanggung jawab.
Makanya Jaran Penoleh ini kan emang beneran ada di masyarakat Jawa Tengah.
Kan. Ya nggak boleh kalau misalnya orang punya pandangan masing-masing ya dimusuhin. Kan itu nggak bener kayak gitu. Iya, benar.
Justru sebenarnya genre ini kita mencoba di awal ya.
Metode ini berbeda dengan cara tim sukses ketika bagi-bagi angpau serangan fajar.
Apa sih yang bisa kita kasih ke mereka, kita barternya apa nih?
Ya, di mana selama 30 tahun nih masyarakat di desa tersebut terisolir ketika terjadi banjir lahar Gunung Semeru.
Inilah salah satu aktivitas Loli, anjing jenis Belgian Malinois berusia 4 tahun.
Sebuah pintu air sederhana yang dibuat dari bambu dan paralon ada di sini.
Jadi pemerintah mengumpulkan data dari lembaga-lembaga yang melakukan pekerjaan di bidang kelautan perikanan.
Semoga ini ya, Bo ya, maksudnya di balik di setelah corona ini mungkin kita bisa lihat performa tim Garuda yang lebih oke lagi lah ya.
Ada beberapa yang temuan-temuan kita bahwa penetapan tarif 0,8 per hari itu beberapa perusahaan.
Bo, kalau mudah-mudahan biasanya.
Dari Kementerian Kesehatan belum merilis ya, apakah sudah ditemukan virus hepatitis.

Tetapi ada yang berlanjut, ada yang tidak.
Kita juga ingin meningkatkan perekonomian masyarakat di situ.
Dan ini menjadi mitra dari OJK sebetulnya.
Kalau tadi mungkin Mbak Mei sebutkan sempat singgung kalau di Papua pendekatan secara adat dan lain sebagainya.
Mei Joni itu ada kelas di atas, di tingkat di bawah tingkat 1 tahun Mei Joni.
Dua desa itu, dan kami sudah berkunjung.
Doktor di bidang biologi itu mulai mendalami berbagai hal tentang kupu-kupu setelah menyaksikan layang-layang berbentuk kupu-kupu.
Ya walaupun saya sendirian, saya selalu buka payung.
Keterjangkauan perumahan di Australia sudah berada pada tingkat kritis.
Asupan seratnya menjadi meningkat.
Jadi konsepnya kan di sekitar medan magnet ada medan listrik.
Mau ada libur apa tetap 24 jam buka karena tetap kita layani.
Gue sempet denger tentang lo yang private basket ya, di latihan private basket di US ya.
Oke, nah Pak, ini kan pelaksanaannya katanya ada di siang hari, ada di malam hari juga ya Pak ya.
Dengan keuntungan-keuntungan yang tidak wajar dan juga dengan investasi tanpa risiko.
Di antaranya adalah miastenia gravis dan sindroma Guillain-Barré.
Atau menyuntikkan insulin yang terlalu sedikit hingga mengakibatkan hipoglikemia.
Baik, baik. Saya ingin tahu, mungkin publik juga.
Bahkan lebih jahat dari itu, Aslem seolah hanya menunggu waktu untuk dieksekusi mati.
Buat Pak Sutar-Pak Sutar yang lain di seluruh Indonesia yang memang di situ tidak hanya penyu loh sebenarnya.
It's a bit of a long story, so I guess I'll just take it from the very start. Okay.
Jangan semata-mata memegang informasi dari WA saja begitu.
Nah, dari situ akhirnya muncullah satu gagasan setelah ketemu dengan tokoh-tokoh nasional ya yang mereka sangat luar biasa di bidang anak.
Ya kita juga kagok juga dengan apa namanya ya level pertandingan di Jawa gitu.
Mengapa saya minta sampelnya?
Menjadi provinsi yang cukup maju untuk penerapan konsep energi baru dan terbarukan. Ribuan desa
Sekarang nih udah ada libur-libur ya, ya adalah mungkin sudah ending ya 10.000 lah gitu ada gitu.
Ngobrolnya pakai itu dari.
Seiring sudah tersambungnya tol Trans Jawa dari Merak, Banten hingga Banyuwangi, Jawa Timur.
Bener-bener wise banget mainnya terus.
Belum lagi sampah plastik yang sulit terurai.
Memang bisa dinegosiasikan, ada yang bisa misalnya dilakukan strategi take over, ada juga.
Coach Ebos sama Coach Ahang. Coach Ebos.
Kalau private gitu berarti nggak pernah tuh ya?
Pak, tapi kalau kita bicara tadi adanya kandungan etilen glikol dan dietilen glikol.
Baik, nah kalau kita berbicara angka berarti kita harus melihat berapa harga atau biaya perolehan suatu aset.
Nah, rupanya walau tadi telah melewati beberapa proses pembersihan,
Melainkan dalam bidang yang lain.
Seat sleeper dipatok seharga Rp530.000 dan seat standarnya Rp410.000.
Dan poin yang keempat yang terakhir yang ingin saya sampaikan adalah.
Baru kalah sekali tuh cukup. 6, 6, 6 game. Iya, itu
Motor listrik satu-satunya bengkel kita yang telah mendapatkan lisensi di Jawa Tengah.
Terutama dari tahun 2000-an itu sudah muncul sejak K-pop booming.
Kemarin juga si Pak Yunus kan bilang mau dibanyakin lagi pertandingannya.
Jadi memang seiring tren Hallyu ini makin banyak banget yang minta untuk dipotong gitu atau di styling ala Korean look ini ya.
Mookervart disaring dari sampah padat.
Sekarang kalau kita ngadepin Bibo yang waktu zamannya SEA Games 2015 atau yang terakhir lah SEA Games 2017 gitu.
Ada yang dia langsung bisa move on.
Punya target untuk main di timnas senior?
Baik, teman-teman kami di lapangan melaporkan hingga pagi ini.
Which is the biggest, one of the biggest banks in Indonesia.
Wisatawan Nusantara yang berasal dari NTB,
Kredit perbankan diproyeksikan tumbuh sebesar 10 hingga 12%
Lagi nih, Bo? Lanjut ke siapa lagi nih kira-kira? Ada Prawira, SM, terus West Bandit ya. NSA. NSA dulu deh boleh.
Jadi sebenarnya adalah catatan penting gitu ya buat seluruh warganet sebenarnya.
The government has created to protect.
Jadi itu biasanya hitung-hitungan aku lakukan di dalam mobil.
Nah, ini adalah salah satu contoh.
Biaya dari kegiatan operasional masing-masing perusahaan tersebut, Bu.
Ada seekor tikus kecil kan berlari-lari.
Karena itu, mahasiswa semester 8 itu merasa terbantu oleh adanya konservasi kupu-kupu di Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Mbak Desaf, kalau melihat polarisasi, apakah ini muncul di tahun 2024 ini?
Oke, kita tunggu saja bagaimana perkembangannya.
Karena kan ini hepatitis akut bisa menyebabkan kematian.
Yang sangat mengurangi kemacetan signifikan.
So we've designed tools.
Karena termasuk dalam event internasional dan juga buat menambah pengalaman kita sebagai driver.
Mau hari apa atau Yohanesnya yang ngasih jadwal?
Mos di SMA 3 gitu-gitu ya.
Tidak hanya dukungan dari superhero, pihak dari sekolah pun memberikan bingkisan berupa makanan.
Kalau kita lihat data yang ada saat ini, dalam 10 tahun terakhir ini, kerugian masyarakat akibat investasi ilegal.
Kita menyesuaikan pelatih gimana segala macam.
Tapi hanya diberi orang Jawa mengatakan saiplik begitu.
Sehingga tidak bisa tercatat pemakaiannya.
Harus lebih tekun ya dalam berkonsultasi.
Menhan Kampangap 98 Pak Wiranto.
Setelahnya, tarif normal kembali berlaku sebesar Rp2.050.000.
Sederhana untuk pemakaian di atas.
Karena dari Surabaya ke Bali itu kan lebih dekat kan daripada dari Melbourne ke Bali ibaratnya.
Kalau kita membandingkan jumlah kasus itu dengan satu tahun lalu.
Atau nggak asistennya saya sama Vincent aja ya kak ya?
Kepingin istirahat bisa, kepingin nyelam dalam bisa.
Sehingga memang di jalur Gaza ini benar-benar kondisi tidak memungkinkan untuk mungkin mereka untuk mengadakan acara-acara tertentu.
Karena merasa lelah, saya juga ingin mencoba beristirahat di tempat istirahat kilometer 57 Cikampek ini.
Bisa dipakai saat winter.

Jadi itu harapan kita dan ini merupakan cikal bakal yang sangat luar biasa.
Maksudnya bukannya sedikit, maksudnya sudah mulai ada nyamannya tuh udah meningkat.
Oh enggak, bareng. Bareng sama saya.
Dan memang ini tempat dulunya itu memang tempat depannya itu lokalisasi Keramat Tunggak.
Thank you banyak Tih, waktunya Tih. Gokil. Ya.
Dalam hal ini contohnya seperti ya rumah juga, bisa apartemen, bisa properti.
Is on the fundamental.
Bela kabupaten tuh pas.
Untuk kereta Argo Semeru 90% atau 14 tempat duduk dari 16 jumlah total kereta terisi.
Tapi melihat bagaimana kasus ini bergulir, begitu banyak personil yang terlibat dan bahkan Menko Polhukam menyebutkan seperti ada sub mabes di dalam mabes begitu.
Pinjol yang negatif. Orang meninggal.
Oke, jadi kelestarian alam, kemudian sumber daya itu tadi untuk pelestarian lingkungan itu tadi ya.
Dan Miklos ini sudah lama tinggal di Kanada.
Tetapi kalau kita lihat secara detail,
Berarti kalau ngomongin basic keluarga lu juga, bapak lu ada basket juga atau enggak?
Harus bisa diimbangi dengan pelestarian lingkungan.
Tapi ini kan tugas ya. Tapi tetap suka.
Penganan ini biasa dikonsumsi pada waktu sarapan.
Nah, itu Chief ngeliatnya gimana nih setelah peluncuran nanti? Udah meluncur.
Wah, berbeda banget dengan Hengki tahun-tahun sebelumnya ya.
Selain memiliki rasa yang khas dan enak serta harganya yang relatif murah, Rp1.000 per buahnya.
Menurut para korban, saat batas penarikan,
Apakah sudah dibahas dengan kementerian terkait soal jumlah penerbangan, rute penerbangan?
Ada pejabat struktural partai politik, dia punya anak, dia punya keluarga, keluarganya.
Soalnya kan nggak ketahuan pergaulan di sana gimana.
Misalnya apakah dipakai adalah vendor yang betul-betul kompeten dalam hal itu.
Kemudian ada pula kerang, lobster, hingga kepiting.
Sesusah mungkin di defense kita gitu.
Nah, sebenarnya QRIS yang ini apa nih maksudnya ya? Berikut informasinya untuk Anda.
Dengan harga Rp5.000 per pikul.
Biasanya dalam penanganan kasus langsung ditutup oleh Dinas Kesehatan.
CEO Lokananta Wendy Putranto pada 2 Juni saat jumpa pers bersama Wali Kota Solo.
Ada banyak keluarga yang pernah kena gondokan, terus dikasih blau, dipasang di leher sini.
Pada tahun ini itu tidak menjadi headline ya, tidak.
Ada keraguan di sisa jabatan Presiden Jokowi ini dalam 2 tahun.
Gadis yang sedang mendongeng itu adalah Salsabila Nadifa atau Sabil.
Mas, malam Jumat Kliwon itu adalah hari-hari yang sakral.
Karena tidak membebani anggaran pemerintah sama sekali.
Kuliah dari basket juga kan.
Yang membuat teman kecil saya, Given dan Apple, loncat kegirangan saking sukanya.
Situasinya tidak seburuk yang diduga.
Tapi sekolah itu di mana kak dulu pas SD smp?
Sampai kepada menghasilkan ciptaan ciptaan karya sendiri gitu ya.
Tapi gue mau nambahin dikit aja nih, Bu, buat SM, Bu. Setuju.
Katanya sih kalau misalnya situasi virusnya udah kondusif gitu, udah aman.
Salah satunya kasus korupsi bantuan sosial COVID-19 yang merugikan masyarakat miskin.
Karena ini semua orang sekarang membicarakan mengenai AI.
Yang bisa menyebabkan keracunan tadi.
Ke mana Babin Kamtibmas yang punya tugas untuk mengetahui lingkungannya?
Karena anak-anak muda sekarang itu bukan hanya anak-anak muda saja, tapi juga banyak sekali masyarakat yang pingin sebenarnya aktif dalam konservasi.
Kalau guntingan itu akan lebih ke arah khas.
Dan by the way, Chen, ini buat teman-teman semua yang belum sempet dengerin juga.
Fitri or something? Yeah. Well, during the post the Idul Fitri, I think you
Udah, oh kamu pokoknya kamarnya yang di sini nanti.
Kalau jalan-jalannya untuk piknik enak. Negeri.
Akibat membludaknya pengunjung Pasar Tanah Abang.
Ada larangan kepada jasa keuangan untuk melakukan penawaran langsung melalui media sosial tanpa seizin dari nasabah.
Kalau isinya cuma pinus ya bukan hutan.
Malu sama teman-temannya di luar, istirahat di rumah, karena kan orang dengan gondongan kan harus banyak istirahat di rumah karena infeksi virus tadi itu.
Oke, gejalanya apa saja sih Dokter Nadia, meskipun sudah banyak,
Karena investasi yang dikeluarkan untuk satu desa.
Itu dimiliki oleh manusia.
Share? One of the brand that you know.
Hari Sabtu tanggal 20 Maret 2020.
Nah, sebetulnya masih ada lagi satu kaitannya ya Pak Anton ya.
Proyek peternakan sapi milik Kementerian Pertanian.
Apa namanya, sinergitas ya.
Atau misalkan ada kayak yaudah biarin aja kalau misalkan anak gue suka di basket.
Memberikan akses informasi dan komunikasi atas aksinya, Bambang juga berhasil mengangkat sektor.
Super Airjet akan melayani penumpang dan juga penerbangan domestik.
Butuh disosialisasi, dipahamkan terkait konservasi.
Kalau saya lihat sih kalau ada masyarakat yang masih double.
Nggak terlalu tinggi juga sih.
Ini baru pertama kali KWW nih.
Going to be as little as Delta.
Kalau Ubaya itu kan mesnya itu kan buat anak-anak fever kan.
Jika Anda mencari kegiatan yang menantang adrenalin,
Dokter, ini kita bicara soal diabetes yang juga dibarengi dengan COVID-19 ya.
Lu pengen bilang apa sih buat mereka berdua gitu kan?
Pada dasarnya, persiapan yang harus diperhatikan.
I haven't ventured further east.
Cara membuat menu berbahan dasar terong ini terhitung mudah.
Enaknya kan diwajibin harus ikut eskul kan.
Kalau landing saya belum tahu ya. Ah, iya.
Banyak upaya-upaya, samping tentu tetap melaksanakan protokol.
Iya sih, sama aku nih pokoknya kalau habis kenyang, makan banyak, terus bawaannya tuh ngantuk ya. Apakah
Beliau antara lain sangat peduli tentang masalah lingkungan.
Nah, film-film tentang God Bless dan rencananya lagu dari film tersebut.
Kuat arus listrik yang diduga berasal dari kabel tersebut membuat korban langsung terpental.
Tetapi juga karena 2 tahun sebelumnya.
Sedangkan fintech ya masih awal. Sementara fintech.
Emiten produsen komoditas nikel PT Vale Indonesia Tbk memaparkan mega proyek yang tengah dikerjakannya dengan total investasi 8 miliar dolar Amerika Serikat.
Persiapan pemantauan hilal mulai dilakukan oleh Badan Rukyat dan Hisab.
Kalau yang biasa-biasa itu seperti mendatangi petilasan itu kan juga ada.
Chances to win the game, but when you give to the
Walaupun dia poin banyak dan playnya bagus.
Nyokap bokap udah kayak punya warung di rumah.
The growth journey of the SMEs. As we mentioned
Tapi semua sudah rata menjadi 2%.
Seperti souvenir berbentuk kupu-kupu.
Meningkatkan partisipasi sosial dan ekonomi.
Cuman poinnya rata ratanya udah 7 poin.
Semasa muda, Sutari dan banyak nelayan lainnya di Malang Selatan terbiasa berburu penyu.
Eksploitasi air tanah dari sumur dalam yang berlebihan.
Memanfaatkan sebaik-baiknya berbagai insentif dan kemudahan berusaha yang ditawarkan pemerintah.
Ya, sepanjang memang itu tidak merupakan suatu persetujuan kita untuk dilakukan penawaran kepada kita.
Saya setuju bahwa Kompolnas ini harus diperkuat, ya, bukan malah dibubarkan.
Ya memang gimana, emang dedikasi aja ngajar basket dan.
Kelenjar ludah, ya, kulit kering, ya.
But I hope to get that chance again now that and I.
Kemudian juga pegawai-pegawai di luar nakes.
Apa yang juara DBL lu yakin bisa menang lawan juara DBL Jakarta?
Awal-awal seolah-olah Kompolnas ini menjadi juru bicara kepolisian.
Tapi di awal program Teksi ini kita melihat dua lokasi ini menjadi lokasi yang sangat penting.
Jadi kondisi masyarakat di sekitar rumah saya, mereka adalah keluarga prasejahtera.
Lantas bagaimana kemudian Kementerian Kesehatan mengkomunikasikan ini kepada masyarakat bahwa ini mungkin akan ada manfaat yang baik.
Kepada anak-anak balita kan.
Itu lebih tipis. Kalau bisa gini bisa dirobek.
Ahmad Muhdlor Ali juga kesandung masalah sama, korupsi.
Bisa produktif. Nah, itu kan.
Kecuali menghindari ya, kecuali.
Buat Anda yang melakukan perjalanan jauh, jangan lupa aturan untuk beristirahat selama 30 menit setelah 4 jam berkendara.
Aku lebih bilang aja, enggak deh, saya nggak main kayak gitu.
Rasa kantuk yang muncul sebenarnya terjadi pada saat proses pencernaan berlangsung.
Oke, selanjutnya kalau sudah ada pelarangan begitu ya Pak ya terhadap konsumsi obat-obatan.
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Maka kami juga menyadari hal itu.
Atau orang lain mengakses semua data.
Kadang-kadang mix match dan sebagainya.
Kalau yang gini ini jaguar namanya.
Dihadiri oleh seluruh perwakilan fraksi di Komisi 1 DPR dan pemerintah.
Adopsi pohon adalah program penyewaan pohon penghasil karbon berusia puluhan tahun milik warga setempat.
Always mention I'm going to Bali to get a healing time, for example.
Monyet ini adalah inang utama virus monkeypox.
Menurut Hilman, keterlambatan penjemputan terjadi karena kemacetan di jalur Taradudi.
Itu definisi resmi yang ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan sebagai tadi.
Dan masing-masing perusahaan itu ya tergantung terhadap biaya operasional masing-masing.
Nah, itu untuk yang hasil yang tadi sempat Ibu sampaikan, itu cacing seperti apa, Bu?
IKN dipindahkan ke luar Iya. saya?
Cuman karena ada adik saya yang juga ngingetin saya juga, apa namanya ya, ya kita sebagai kakak juga harus kasih contoh yang baik buat adik gitu.
Lagu-lagu Chrisye itu ada juga yang.
Karena dianggap dapat memberikan keberuntungan.
Mungkin kadang proses-proses kearifan lokal ini tertimbun dengan kegiatan yang sudah modern gitu ya.
Tingginya cakupan vaksinasi dibarengi imunitas alami dari infeksi COVID-19 dianggap memiliki daya tahan tubuh dan antibodi yang tinggi atau disebut dengan istilah super immunity.
Itu pun kami pantau kondisinya.
Kemudian biasanya sekitar 5-10 cm di bawah.
Peran sertanya sudah tidak sama seperti 25.
Tidak hanya pada buahnya saja.
Tapi menurut saya sih pemerintah juga harus bertanggung jawab ya.
Jadi for example, apa pun barang yang masuk ke kitchen ini,
Itu yang bisa kita lakukan ya, karena memang tidak bisa dipungkiri gitu.
Dari ibu saya juga 6 orang gitu.
Ya, ini kan pengalaman pertama banget bahwa.
Kalau secara data Kemenkes ini sebenarnya sudah ditemukan atau terdeteksi itu sejak kapan sih, Pak?
Gak sekenceng dia waktu main di liga mahasiswa atau apa.
Atau udahlah gue jalanin dulu aja gitu?
Kita tuh di profile oleh mesin sebetulnya.
Dari Desa Wisata Sijunjung.
Sulawesi Selatan pada akhir September.
Wilujeng enjing sadayana. Sudah ready kah berburu sarapan pagi ini?
Secara umum pembangkit listrik tenaga mikrohidro atau PLTMH.
Dan lain sebagainya, ini tidak bisa langsung disimpulkan sebagai hepatitis.
Cuci bagi dia dan seorang anaknya.
Jadi saya kira untuk membuktikan bahwa ada penyalahgunaan wewenang atau juga mengenai aliran dana itu didukung oleh keterangan saksi dan dokumen saya kira itu ya.
Sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Terbesar 30 cm persegi.
Meningkat lagi sebesar 10.
Dan obat ini bekerja dengan menghambat virus monkeypox berkembang biak.
Dihabiskan. Tahun pertama aku jabat.
Kalau kami nanti sudah merasa berhasil.
Selamat siang, Ibu Fepti.
That we can, what we call in Indonesia.
Terus sekarang udah mulai masuk pelajaran semua sih.
Iya, buat teman-teman semua yang bukan anak basket nih, yang belum tahu nih Lutfi Koswara ini.
Apakah studi tour itu perlu dilakukan sampai keluar kota mungkin?
sebetulnya di tengah meningkatnya minat investor untuk berinvestasi di kala pandemi covid sembilan belas saat ini
Penanganan gejala masuk angin menurut Natasha Andaman sebenarnya tidak terlalu sulit.
Orang tuanya juga jadi apa namanya, bisa kasih agenda yang baik buat anak-anak gitu.
Artinya nanti tinggal jika laporan sudah masuk, misalnya warga ataupun warga desa ini mengatasnamakan warga desa secara bersama-sama kemudian melaporkan ke kepolisian.
Dalam perang seperti yang terjadi di Ukraina, dentuman dan serangan meriam artileri selalu mengawali serbuan.
Bagus, tapi ada proses di situ. Anak-anak diajak ngobrol gitu dengan.
Memang diberi pelatihan berbagai teknik mendongeng.
Ada air, polimer untuk merekatkan warna cat, dan pigmen warna yang diinginkan.
Di lingkungan Badan Pelayanan Pajak Daerah atau BPPD Sidoarjo.
Jika, amit-amit sih Pak, jangan sampai sih pengennya turbin itu mengalami kerusakan gitu Pak.
There are two positive or two interesting insight ya.
Memberikan mimpi kekayaan dalam waktu cepat berwujud investasi dan arisan online.
Yang pertama adalah membeli aset produktif.
Nggak boleh melebihi batas ketika ikan itu nggak bisa berkembang dengan baik.
Aliran portofolio asing sebesar 15,4 triliun rupiah.

Biasanya pasien sudah mulai merasakan adanya nyeri atau pegal.
Dan menurunkan dan bisa membuat orang yang sudah tadinya sakit kemudian sembuh sakit lagi.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today. Selamat pagi, Ibu.
Ini yang kemudian ada indikasi indikasi lain untuk menentukan apakah ini probable, apakah ini confirm, dan lain sebagainya.
Konversi dari angkot menuju bis.
Itu nanti kita aja kita tidak melihat harusnya yang 0,8 semua.
Yang mereka terima dalam masa mereka berpendidikan.
Baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Selamat pagi, selamat siang,
Tapi Casper sampai sekarang udah gak ada ya berarti?
Saya, Andre, Widi, si Najabudin.
Pada Senin 21 Juni 2021, Presiden Joko Widodo telah meminta dilakukan
Jadi kan kalau misalnya di luar negeri, productionnya jalan.
Karena memang kalau di Indonesia itu orang makin lama.
Several supportive indicators like
Bagi yang benar benar melanggar pidana dan memberikan dampak kerugian.
Dari bulan lalu udah mulai ngantor.
Karena membantu melestarikan ekosistem laut.
Atau fungsi-fungsi kita ini sebagai jembatan juga untuk agar itu bisa berjalan dengan lancar.
It's Always a pleasure to Thank you. It's my
Sampai saat ini terkait dengan tingkat suku bunga di pinjam apa.
Kayaknya saya kebanyakan makan nasi uduk tadi pagi.
Com itu pakai Pak Jun, Tokopedia pakai BTS, ya, aplikasi investasi ajaib.
Di cup cup tuh masalahnya pas kelas 12 cuman cup main sekali doang.
Akan semakin memburuk dalam 6 tahun ke depan.
Mbak Tika, mungkin apa yang bisa Anda jelaskan dari grafik ini melihat kalau Maret juga sempat naik dan bulan ini juga angkanya sangat tinggi.
Bagi pecinta kuliner tanah air, lalapan seolah tak dapat dipisahkan.
Sehingga dampak terhadap masyarakat lokal semakin meningkat dari jumlah lapangan kerja.
Saya berpijak pada apa yang dilakukan Wawan.
Karena saya coba ini ada sate kambing dan juga sup kambing.
Ini kan seolah-olah air dan minyak nih antara pinjol ilegal.
Pengetatan menurut Menko Perekonomian sekaligus Ketua Komite Penanganan COVID-19.
Kelas 3 SMP itu udah 197.
Oh, kalau dari awalnya memang kita memang menyisihkan sebagian gaji ya.
Mengucapkan selamat ulang tahun Jakarta.
Memberikan kesempatan kepada rakyat untuk berpikir dengan jernih dalam menentukan pilihannya.
Yang berisi tabel gejala seperti mual, demam, dan juga sesak napas.
Kemudian diakselerasi di RPJMN yang
Rumah di sini, misalnya kerja di Sudirman.
Iya. Gue kira lu adanya nih mirip soalnya.
Padahal SMA 3 kan salah satu.
Ini kalau begini satu orang satu ekor bagaimana?
Melalui akun media sosial resmi pribadinya.
Kemudian dipaksakan dengan cara apa pun.
Jangan remehkan rasa kantuk ataupun tubuh yang kurang fit selama melakukan perjalanan mudik 2022.
Baik, oke. Saya ke Pak Heben terakhir.
Untuk melakukan teguran, melakukan monitoring, dan menindak dengan sanksi.
Dhani bercerita, kawasan Gang Cemara dahulu dikenal sebagai kawasan kumuh.
Tidak secara langsung mengikuti, tidak secara langsung terlibat dalam.
Artinya nanti kita akan bahas ulas lebih dalam soal banjir, kemacetan, urbanisasi, Bang Yose.
Ada program-program gitu, cuman program-programnya kita lewat Zoom, kayak misalkan film gitu.
Agar pemilu yang dilaksanakan pada Februari 2024 nanti dapat menjadi pemilu yang berkualitas dan demokrasi yang lebih sehat.
Dari awal itu mereka sebelum dilakukan tindakan tadi screening ya.
Nah, gue tuh jarang sekolah kan.
Pamdesa membangun lebih dari 500 sambungan bagi sekitar 700 KK di Desa Bongkasa Pertiwi.
Jemaah beserta keluarga atau kerabat harus tetap melaksanakan prokes dengan baik.
Kak Gisel ini kan kalau koreksi kalau saya salah, tapi ini film horor pertama Kak Gisel.
Mereka tidak lupa saya berikan pesan bahwa.
Dana-dana dan investasi-investasi yang siap dikucurkan.
Ya suka suka dia gitu atau seambisius apa sih nyokap tuh?
Bila dalam beberapa hari tidak mengalami perbaikan.
Jadi saya kalau misalnya diajak misalnya teman-teman, ayo kita makan malam atau hangout malam.
Kalau untuk pipa perawatan khusus itu.
Kalau rasanya enak sih.
Dari senior seniornya soalnya lu ngeliatnya kan.
Skema dan alur investasi tersebut.
Harapankah, pesimiskah, optimiskah untuk sisa kerja?
4 hari kayaknya buat ngatasin jet lag.
Bagaimana kacamata Bang Yos nih melihat ibu kota.
Jangan lupa berkunjung ke masjid yang sudah berusia lebih dari satu abad di Jakarta ini.
Sejauh ini errornya sistem imun tubuh ini belum diketahui secara pasti.
Yang melarang ideologi rasis Nazi.
Nyorok-nyorok dari tangan kanan ke tangan kiri.
Benar saja, memasuki kafe ini kita sudah langsung disambut.
Biar kalau pas lagi di sablon tuh kertasnya dia licin ya.
Junior nba itu kalau nggak salah kan dari pagi juga ya.
Tentu saja untuk pemerintah melakukan pembatasan sosial.
Ada Sandi Ibrahim juga gitu.
Kak Lutfi juga kalau misalkan belum denger bisa denger nih.
Di Bineka juga ya, Bineka Solo kan dulu ya?

Teman-teman Abbas Talk di mana pun kalian berada.
Ya, dari situ yang pemegang izin juga ada di situ.
Tapi ini sih lu gak usah jawab ya. Cuma gue dengar berapa tim, apa berapa dari berapa orang katanya kan ya Aldi sama satu paket lah katanya sama Sultan. Itu bener gak sih, Di?
Baik, sejauh ini early warning system sudah berjalan belum di Indonesia?
Di mana ada beberapa unsur batik yang kami pakai di sini.
Ya, jadi kita memang sesama musisi di Melbourne ini ada beberapa rekan-rekan yang kita biasa bekerja sama begitulah.
Hampir 800 ribu rumah tangga.
Tapi tidak perlu juga panik gitu dengan informasi oleh WHO dimasukkan sebagai disease outbreak news.
Bagaimana bisa mengetahui bahwa benar benar ini perusahaan yang menawarkan investasi tersebut?
Menggunakan kalimat tidak senonoh atau yang mengandung unsur sara.
Yang seperti yang tadi ya makan karbo tinggi, terus makan yang protein tinggi, lemak tinggi itu dia merasa ngantuk.
Bagi mereka yang sering mengalami bintitan,
Masuk angin tidak ada dalam dunia kedokteran.
Pada hari ini hanya ada satu maskapai yang beroperasi.
Pemilu yang tenang, tentu ada potensi yang mengganggu jalannya upaya damai dan juga tenang ini.
Peneliti Indonesia Corruption Watch Kurnia Ramadhana menilai, pemecatan terhadap 51 pegawai KPK merupakan puncak pelemahan lembaga anti rasuah ini. Oke, sip.
Kayak udah datang latihan, syuting syuting.
Menurut Ketua Forum Pengembangan Kampung Batik,
Semoga ini bisa skenario terbaik tadi bisa tersosialisasikan kepada masyarakat sehingga tidak menjadi polemik.
Ini membawa keuntungan bagi Korea sampai orang-orangnya mendadak jadi kayak begini.
Kalau kita kan yang mendukung, menyiapkan.
Yang masuk perguruan tinggi negeri juga banyak gitu dari SMA 3.
Bukan hanya berprotein tinggi dan mengandung omega 3.
Sustainability dari hulu ke hilir.
Jadi kita bisa masukkan uang ke situ.
Kan yang makan daun kan tentu tidak hanya ulat kan.
Saat melakukan perjalanan jauh, pengendara dihimbau untuk beristirahat di tengah perjalanan agar tetap fokus.
Dan buat yang suka pedas, bisa juga gyozanya.
Tanpa perlu diintervensi oleh kampanye di luar jadwal, apalagi menggunakan politik uang.
Ia mengatakan kita menjadi terlalu bergantung pada antibiotik.
Kita rendam lagi ya, Mbak ya? Iya.
Nah, dulunya kan Lebak Bulus ya.
Akan dikenakan bagi pelaku pembocor data.
Sangat bermanfaat ya, karena bisa udara juga lebih sejuk.
Ekonomi yang sirkularnya berapa dan lain sebagainya.
Kayaknya masih di Korea Selatan ya dua-duanya ya?
Dan mungkin bukan dia menjadi pejabat pembuat komitmennya.
Jaksel abis, anak tiga, anak tiga.
Ya, menjelang Lebaran tahun ini, Pasar Tanah Abang kembali dipenuhi para pengunjung pada hari Minggu.
Lo start untuk apa?
Jadi memang ya yang masuk ke sekolah situ emang bukan yang main basket ya emang udah bener bener udah jago jago sih.
Inflasi dan tingginya biaya konstruksi.
Nah, ada sebenarnya fenomena yang cukup menarik di sini terkait dengan Erick Thohir gitu.
Terus kemudian setelah saya diskusi dengan keluarga dan ternyata mereka juga ngerasa lebih yakin seperti ini.
Bahwa satu probable adenovirus, yang dua sedang dalam penelitian.
Akhirnya ya udahlah, memutuskan buat, singkat cerita, mutusin buat UPH aja deh. Ya udah.
Untuk bisa berbicara kepada
Saya bicara langsung dengan Quartararo.
Sebetulnya itu terjadi karena daya tahan kita ya, daya tahan tubuh kita yang menurun.
Terima kasih sekali untuk Ibu Margaretha, Dr. Putu Pendit, dan juga Bapak Anton Tobing atas partisipasinya.
Seorang perempuan yang memimpin jalannya industri batik, mungkin dari hulu sampai hilir, dari.
Itu pemakaiannya itu cukup untuk apa aja?
Jadi sebelum ada reshuffle hari ini tuh ada beberapa harapan netizen gitu ya.
Ya kan, salah satu yang titik yang paling penting.
Indonesia was ramping up on its tourism sector.
Bahkan kita punya anak umur 16 tahun.
Jadi pola kesehariannya ya kita satu rumah ikut.
Ditambahkan Wendy, Lokananta saat ini bukan hanya sekadar perusahaan rekaman.
Lalu disewakan, dari sewanya itu menghasilkan.
Belum ada wisata, kemudian belum ada kandang sapi.
On that islands ya, like Sulawesi with the nickel, Nickel, yeah.
Berbagai situasi pun pernah ia hadapi.
Kita melihatnya sebagai teman kerjasama.
Terkenal banget sih SMA 3 kalau di Jakarta mah.
Oh, berarti nanti bisa dialokasikan ke daerah berikutnya gitu ya Pak ya?
Kalau misalnya gue yang nggak tahu ya gue nanya gitu kan.
Mesin backlog ini akan secara otomatis memasukkan 1,3 kg serbuk kayu ke dalam plastik.
Kalau Kalsel kita belum pernah tahu ya.
Yang berjibaku melepas dan mengumpulkan APK.
Saat ini sudah ada 4 rumah di sekitar tempat tinggal Sari yang telah dibuatkan kebun dapur.
Jadi karena itu pasti akan ada terjadi subsidi silang dari masyarakat tentunya ataupun antar masyarakat.
Iya bener di komplek, diajakin engkau gue di komplek main.
Gue pribadi sih ya bawa NSA ke prestasi yang lebih tinggi dari musim kemarin aja.
Seringkali juga masyarakat kan ditawarkan untuk masuk ke dalam kelas 3.
Saya kira akan bisa dipelihara.
Cuaca yang serba tidak menentu seperti sekarang ini, kadang hujan, kadang panas.
Dan menarik penonton lain tidak hanya di ajang MotoGP atau Grand Prix of Indonesia.
Terms and conditions-nya sama nggak sih semuanya?
Adapun pelemahan rupiah dan mata uang negara lainnya.
Dan saya merasa ketika sampai di sini.
Polemik ini muncul usai juru bicara Mahkamah Konstitusi, Fajar Laksono, menyatakan tak ada peraturan yang melarang presiden dua periode dicalonkan menjadi wakil presiden.
500 ribu. Itu buat.
terdapat ketersediaan tempat duduk sebanyak delapan ratus empat puluh empat tujuh ratus empat puluh satu
Mungkin masalah-masalah antara pasangan suami istri.
Karena orang Korea yang ada di New York dan orang Korea ada di seluruh Amerika.
Coke kan biasanya menit bermainnya nggak nyampe 15 menit tuh.
Dan kalau gue ngeliat selain itu si Rolling Pandey sama si Hengki ya berarti satu lagi yang di wing ya.
That's actually what many other countries.
Jadi kita bisa fit, tidak fitnya itu kelihatan.
Kakak lu berarti di Amerika juga sih berarti dapetnya kuliahnya?
Emang kalau dari bakat tinggi, gak terlalu tinggi juga ya kak ya?
Have other interests that you may.
Kita pengen main gitu loh di DBL.
Kalau Amerika kan aktornya itu jadi bosnya sendiri.
Pelanggaran HAM berat yang terjadi.
Kampung dibagi dalam tiga blok.
Pagelarannya dilaksanakan di Box Hill Town Hall.
Karena sebelum latihan itu.
Merawat ekosistem yang di laut.
Saya tahu keluhannya banyak masih.
Iya, iya. Terus lihat pemain-pemain sana jago kan juga jadi agak shock gitu.
Ada yang bilang, Pak Jokowi, ini kan Bapak sudah dua periode.
Kita masuk database satu, tanaman ini dimakan sama ulat ini.
Contoh misalkan yang untuk program untuk micro lending.
Nah, maksud kami adalah bagaimana dengan adanya konektivitas internet yang kami bangun ini.
Kita duga bahwa penetapan tarif itu mengurangi persaingan atau menimbulkan praktek monopoli atau persaingan tidak sehat di antara penyedia jasa tersebut.
Apa sih definisi dari kecerdasan artifisial?
Terus kenapa sekarang kayak kecebur gitu main film horror?
Semakin kebutuhan listrik pun semakin lebih tinggi.
Itu juga perjuangannya memang susah sekali, berat sekali karena itu memang game battle royale.
Tapi ini udah full di rumah lah ya sekarang ya.
Monorail kita mulai karena sudah ada investor.
Pendidikan politik. Ada nuansa konflik kepentingan ketika menentukan.
Aliran air di rumah warga Jatipulo, Palmerah, Jakarta Barat ini sangat kecil.
Pasien-pasien diabetes itu banyak yang terkena COVID-19.
Instagram lu kan lu kayaknya makin rapet aja nih sama cewek lu nih ya.
Ya bisa hukuman mati seumur hidup.
Kalau sama mereka sih kurang lebih beda-beda tipis sih, Kak. Cuman badan mereka ya kan kadang ada lebih berisi kan.
Sama Kak, kayak saya juga tiga bersaudara, cowok semua, cuma tiga-tiganya lebar.
Bisa meminimalisir risiko tersebut?
Dan sekarang coach Gibi juga kan.
Tentunya tidak bisa Kompolnas ini berdalih bahwa ini adalah sebuah prank bagi mereka.
Dinas Kesehatan Kota Bandung menyatakan,
Setiap game harus selalu ketinggalan dulu ya.
Di salah satu adegan yang memang serem banget.
Ya, terima kasih Pak. Jadi penawaran-penawaran investasi ilegal saat ini tetap ada di masyarakat kita.
Jadi Gisel bisa banyak belajar, ada Ce Ingrid, ada Mbak Nisa Hertami gitu.
Economy, as well as sustainability and social.
Kalau peningkatan itu zaman internet ini 80%, Mas.
Untuk Ramadan kali ini secara online atau lewat Google Form kami sudah ada sekitar 800-an, Mbak, jumlah yang mendaftar.
Kita hanya perlu membayar setiap wahana dan kegiatan yang diikuti saja.
Jadi untuk warga juga punya kesadaran untuk membuang sampah pada tempat.
Pada 20-an Desember kasusnya 6 ribuan.
Meskipun bukan berasal dari Semarang,
Cat sudah selesai, kita lanjut.
Atau apalah mungkin tidak dibahas pada saat itu.
Akibatnya pedagang mengaku penjualan mereka pun
Tetapi belum ada lonjakan penumpang atau juga keramaian yang terjadi di Terminal 1.
Mengungkapkan saat ini harga kedelai.
Secara medis, fenomena ini sebagian besar tidak berbahaya.
And social figures in Indonesia.
Saya tahun 99 itu.
Itu harus dikendalikan, dipastikan pemanfaatan dari kegiatan-kegiatan sosial ekonomi, pembangunan.
Hal-hal yang jangka menengah dan juga jangka panjang.
Sarankan mungkin ada baiknya dipertimbangkan untuk di.
Dr. Ross menambahkan bahwa dukungan masyarakat.
Money to get the product to the end consumers. So let's say that I'm a brand owners and
Kita sama-sama akan membahas bagaimana melestarikan Biro Laut Indonesia.
Nah, kalau di Jepang kan kita tahu waktu itu.
Di kantor VinFast di kota Haiphong, Vietnam pada Sabtu lalu.
Di Jambi, 200-an orang yang menjadi korban arisan online Amanah Untung Real.
Kemudian kalau kita bicara kemudahan pengajuan.
So Indonesian people love to spend their money on retail.
Itu juga nggak bisa lepas dari persepsi masyarakat di sekitar kan.
Sebelum bergabung dengan Kampung Dongeng pada 2005.
Dan gejala-gejala ini terjadi secara sistemik ke seluruh tubuh.
Di Pangalengan baru ada ini aja di Cileunca Land.
Pak Presiden lakukan reshuffle dan langsung dilantik pada hari ini juga.
Izinkan saya, Maggie, untuk menutup live report ini dengan menggunakan pantun, boleh?
Terlepas bahwa isi film yang diproduksi itu mempunyai value yang tinggi.
Tidak hanya terkesan dengan pelayanannya, tapi juga rasa makanan yang dihidangkan.
Panjang jaringan pipa air minum, primer, sekunder, maupun tersier.
Itu saat ini sedang dirumuskan solusi yang baik.
Meneliti apakah kemudian kalau ada gejala-gejala yang muncul untuk hepatitis langsung dites virusnya hepatitis A sampai E begitu ya, Dokter Nadia?
Jadi walaupun ada super immunity, kasusnya bisa naik juga tinggi sekali.
Aku kalau dimaafkan nanti suatu saat aku akan menolong.
ada si katra sram taler dan juga ada si kakao yang bisa ngedompak bawah gitu ya
Tahun ini isolasi tersebut bisa dibuka.
Baik itu depresif maupun sampai tingkat skizofren.
Modus para tersangka adalah memproduksi lalu mengunggahnya ke situs khusus.
Saya kok lihat marketing itu sama aja.
Bagi generasi yang lebih tua.
Jadi di angkatan gue tuh ada 4. Gua,
Kalau di paylater tuh maksimal sepertinya cuma 6 ya.
Nah, tren lain soal hairstyling ini apa?
Temen temen gue juga banyak loh yang gitu gitu.
Warga juga dapat menikmati akses air bersih dari sumber mata air di desa setempat.
Apakah harus ada semacam badan internasional yang
Makanan yang sekilas mirip dengan dodol ini mudah dijumpai dan didapatkan hampir di seluruh pasar tradisional di Purworejo.
Nah itu kalau di Buksi itu emang siswanya banyak juga gak sih Den? Banyak ya?
Bapak PJ Gubernur Jawa Barat, Pak B.
Ini nanti bisa bergulir ataupun bisa terlihat lebih jelas lagi ketika memang sudah ada pelaporan resmi yang masuk.
Banyak sih, banyak cerita lain sampai ada anak kecil yang meranin jadi salah satu anak setan yang di situ.
Wisnu kayaknya nggak bisa nge-backup Coki juga.
Kami menugaskan masing-masing kelurahan mengirimkan 20 PPSU.
Memiliki karakter masing-masing yang memang.
Nah, akhirnya ada juga akhirnya pas masa tenang ini, malamnya itu jam 12 teng.
Polarisasi tidak sebesar pada masa itu.
Saya rasa banyak sekali yang bisa kita selesaikan.
Telah ada beberapa tradisi-tradisi yang saya yakin akan dilanjutkan oleh Raja Charles III.
NBL terus semenjak ada pemain asing.
Jadi mau tidak mau kita bukan saja harus paham, tapi kita harus tahu bahwa ini adalah salah satu alat yang bisa kita gunakan.
Kalau di sini kertas yang sudah disablon dipanaskan dengan oven setidaknya.
Kayak saya selama di basket tuh dapet ilmu banyak kan.
About this? Yeah, when we talk about the financial market, of course, we have.
Dan ini adalah ulang tahun yang keempat.
Saya rasa namanya mungkin ekologi atau ekoturism itu seperti itu.
Pencampuran koagulan atau zat penggumpal.
Ini posisi pipa yang nanti akan mengalir ke turbin ya.
Listening Off the Script Podcast from
Nah, ada ini nggak? Ada masukan nggak atau kritik atau saran gitu buat tim nasional Indonesia? Buat timnas.
Jadi perempuan itu selalu dalam posisi yang kalah.
Sekarang kan ngelatih GMC di.
Cuma bedanya rasanya beda.
Dengan kemampuan reskilling maupun.
Tapi dia juga nggak marah marah gitu kan.
Untuk tentunya nation branding Indonesia di pasar internasional. Dea.
Untuk mengurangi paparan sinar matahari.
Dan dibawakan oleh Dilail Abi.
End up doing far right tactics, the sort of.
Layaknya istana keraton Jawa.
Ngejar karir pengacara sih.
Team, but now you need to create a system to scale the business.
Nah, ini juga menjadi perhatian kita bahwa.
Wah, pasangan aja bisa berantem loh gara-gara rebutan kulit ayam.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Karena kelihatan cukup mewah.
Sedangkan kalau fintech kan masih ada yang peer to peer kan. Ya. Nah,
Ya, jangan langsung kita pakai istilah akut juga ya.
Banyak yang tersenyum lebar, bahkan tertawa lepas.
Jadi memang banyak dari teman-teman justru mereka itu kalau berkumpul justru membawakan lagu-lagu daerahnya ya.
Berarti harus kita samakan lagi karena kalau beda zonk.
Kita jadi nggak sabar untuk nonton Inang nanti Oktober 2020.
Jadi sekarang banyaknya diekspor kan. Iya.
Dari Maroko biasanya dihidangkan sebagai appetizer atau hidangan pembuka.
Gue nggak tahu ya, mungkin ada beberapa tim yang ngerasa
Selamat pagi Diana, apa yang membuat nasi liwet Ibu Sri ini sangat spesial dan apa perbedaannya dari nasi liwet biasa, Diana?
Kini, Echa juga menerapkan pola hidup dan pola makan yang sehat.
Kalau Wawan kan ditembak tanggal
Karena sebuah keilmuan harus berbanding lurus, harus berseimbang dengan etika sehingga Indonesia menjadi jaya.
Menanggapi hal ini, Ketua KPU Hasyim Asy'ari menyatakan ada problem konstitusional.
Udah itu doang. Sama biasanya coast to coast, dari ujung ke ujung. Dah.
Masih bersama gue Vincent Manahem.
Pasca pemeriksaan 8 orang talent wanita maupun saat 4 orang talent pria ini.
Can solve that problem and change your mindset to become kind of a
Dalam sehari, Sulasmi minimal menghabiskan 100 porsi dalam waktu 5 jam saja.
Of education from two lenses.
Mungkin kalau memang.
The majority of the stuff that we buy.
Dibakar pasti akan semakin mencemari lingkungan.
Tapi memang harus koordinasi antara pemerintah daerah yang sergap, yang gercep gitu ya.
Big manufacturing base for Indonesia.
Gitu kan udah main di kayak pas Jaksel atau apa gitu kan.
Adalah reaksi yang sifatnya rasa duka cita yang sangat mendalam.
Bayangkan bila praktik zero waste dikembangkan.
Petugas gabungan memeriksa kelaikan bus, di antaranya kondisi lampu, rem, hingga surat kendaraan.
Ketidakpastian ya, yang menimbulkan anxiety atau kecemasan.
Sehingga mesin komputer itu bisa belajar sendiri.
Petugas-petugas ini bekerja tanpa henti dan tanpa dibantu.
Pada 2009, pimpinan KPK periode 2007 hingga 2011 Bibit Samad Rianto.
Kalau dari segi tembakan gue sangat seneng banget ya ngeliat Hengki ya.
Masing-masing itu pihak perusahaan.
Yang muncul dari berbagai sektor.
Ada sesuatu yang dapat dinyanyikan untuk saya.
Meskipun dipastikan bahwa kasus yang strategis atau juga proyek yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat tetap berjalan.
Tapi mendapatkan tambahan hasil daripada bank sampah itu tadi.
Kemudian untuk varian manisnya ada cheese red velvet seharga Rp23.000.
Tidak perlu memegang roti langsung dengan tangan.
Cuman kalau mungkin ngelihat dari seleksi pemainnya yang waktu itu, ya gue agak menyayangkan Andrew Lansun sih nggak masuk.
Dhani kemudian mengajak warga, terutama para remaja Karang Taruna, untuk berbenah.
Kita melihat bahwa bintang-bintang Hallyu ini adalah produk ya.
This exciting Indonesia's middle class that is rising.
Sampai saat ini kita sudah menetapkan 28,9 juta hektar.
Jamur yang memiliki nama latin Pleurotus ostreatus ini memiliki rasa khas dan bertekstur kenyal.
Nah, saya yakin nih, pasti Anda ngira kedua makanan ini adalah sama, yaitu adalah donat.
Saat itu, Khalil bersama keluarganya tengah berlindung di sekolah Sadia.
Sistem ini sekaligus membantu warga.
Dulu kan gini, pas skripsi kan ini ya, apa namanya, pas udah akhir-akhir kok udah bab 4 gitu, tiba-tiba ini apa namanya,
Oke, berarti sejauh ini kita berpegang pada data ada 15 kasus hepatitis akut di seluruh Indonesia di beberapa provinsi.
Hubungan dengan Komisi 3.
Karena ketiga destinasi ini masih paling populer ya.
Soalnya bingung juga kalau misalnya.
Tapi emang di sana kebanyakan emang itu sih, emang mahal sih kalau emang di sana.
Nah, di sisi lain secara ekologi berarti juga dia sudah berhasil.
Padahal kalau kita tempati dan tidak menghasilkan apa pun ya berarti itu menjadi aset yang konsumsi.
Kalangan investor dan pemerintah juga.
Dan yang nggak hanya itu.
Apakah dia terdaftar di OJK atau tidak?
Terus coaching staff memutuskan untuk ya ganti pemain.
Bisa bantu kami untuk sosialisasi kepada masyarakat, keluarga, dan sebagainya.
Nama pria paruh baya ini sudah amat terkenal terutama ketika pemilu tiba.
Direncanakan melakukan peluncuran pada 18 Januari mendatang.
Mereka pun biasanya turut membantu membuat alat pendukung mendongeng.
Jadi sebenarnya ini adalah sebuah film pertama.
Tapi karena di Pratama sayangnya kan.
Dan kondisi di Cianjur tetap baik-baik saja.
Kementerian Dalam Negeri atau kementerian mana.
Indonesia nggak kurang kok orang pintar, banyak.
Cerita yang penuh dengan nilai-nilai moral, kejujuran, kedisiplinan, kerja keras, dan rasa syukur merupakan bekal untuk membangun karakter.
Ya udah, akhirnya itu cukup lama juga sih.
There are not many more in the pipeline. We
Dan film ini mengangkat adat istiadat.
Tempat saya nanti ekspor.
Atau Sjogren syndrome, yaitu yang khas kekeringan air mata,
Itu adalah ciri khas dari teroris.
Waduk Jatiluhur, PT Pamjaya.
Pemimpin berusia 30 tahun yang mengangkat dirinya sendiri, Thomas Sowell, mengepalai kelompok sayap kanan yang dikenal sebagai Jaringan Sosialis Nasional.
Kan di situ dibagi jadi tiga kan maksudnya.
Presentasi telur penyu yang menetas di BSTC bisa sampai
Jangan sampai tim ini tuh dipisahin gitu loh.
نايم عملت هيك نايم ممدد ولا.
Yang mungkin tidak ada legalnya gitu ya atau ilegal.
Yang ditempuh BI dan sinergi dengan pemerintah.
Merasakan dampak kenaikan harga kedelai.
Nah, jadi saya kira itu menurut perkiraan saya itu sudah dipenuhi.
Baik menonton film, mendengarkan musik, atau juga bermain game.
Katakanlah hidup zaman now memang mesti pakai begini.
Coach Cacing sama Coach Ina dalam melatih.
Berdasarkan data sumur pantau Balai Konservasi Air Tanah Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral,
With connecting with friends.
Ini kami buat seperti sekarang ini, contohnya di bak, dalam bak masih ada ember. Nah, itu banyak.
Ya. Yang pertama adalah hepatitis akut dengan gejala berat.
Ke depan dan bagaimana potensinya gitu?
Dari sekian penyakit autoimun, terdapat beberapa gejala awal yang sama pada penderita autoimun.
Iya, karena masyarakat bawah itu ya, masyarakat bawah itu bukan.
Kemudian berkembang ditemukan gejala lain seperti deposit kalsium di bawah kulit.
Sehari-hari, Yadi dan Meta serta relawan lain. Tidak boleh
Jadi kita makan juga dari laut gitu.
Kemudian ada Pak Cecep Darmawan, pengamat pendidikan dari UPI Bandung telah bergabung bersama kami.
Oleh Presiden Republik Indonesia.

Terus ada juga sektor budidaya rumput laut yang kita lihat dan juga sektor perikanan berkelanjutan.
Gyoza, kutie, dan mandu merupakan panganan yang sama-sama dibungkus dengan lembaran kulit dari tepung terigu atau kulit pangsit.
Manhattan di New York City terkenal sebagai pusat bisnis dengan kesibukan yang tinggi.
Pak Presiden SBY juga bohong.
Terutama oleh pihak pihak yang paling berkepentingan.
kita juga membeli detik baru udah algunas seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan yang ingin diharungkan
Not implemented but ultimately to really.
Menyampaikan niat Bapak untuk tinggal di Kota Bogor.
Vale Indonesia juga mengajak partnernya dalam proyek tersebut.
Mengenai update atau perkembangan terbaru terkait kasus monkeypox yang ada di Indonesia.
Kiwira, terus Gunawan, terus siapa lagi tuh?
Yang saya maksud kejutan adalah misalnya begini.
Dulu kalau kita nabung di bank, punya tabungan di bank.
Seperti update tulisan yang ada di penatasan dan pembersihan air.
Orang-orang ini bisa jadi sadar, bisa jadi tidak.
Ya, salah satunya karena Marc Marquez ini sangat populer di sini.
Kalau dipadukan dengan sambal mangga, kemudian juga ada sayur-sayurannya.
Tetapi pada saat yang sama kita melihat bahwa di tengah publik muncul berbagai tindakan.
Paling tidak ada 2 L, ya, 2 L.
Ada 20 titik pemberhentian di sepanjang jalur.
Jadi kita mengukurnya Pak RT-nya aja.
Untuk sebuah ruko di Pela Mampang, Jakarta Selatan.
Kita kedatangan lagi nih, Chen.
Kan di pilkada-pilkada. Iya.
Dalam 2 minggu terakhir, kasus harian COVID-19 telah melewati angka 1.800 kasus sejak 29 Juni.
Ini juga kendala untuk investor untuk kelautan perikanan.
Kayak harus ngerasanya tuh harus belum kerja keras. Jadi.
Dia positif dan menularkan ke 20 orang sekitarnya.
Lalu apakah ke depannya nanti akan memang disiagakan ataupun disediakan sejumlah maskapai?
Di Indonesia, biayanya antara 140 sampai 160 juta rupiah.
Guna mempercepat pensiun dini PLTU, pemerintah bakal memberikan dukungan fiskal melalui kerangka pendanaan dan pembiayaan termasuk blended finance yang bersumber dari anggaran pendapatan dan belanja negara APBN dan sumber-sumber lainnya.
Kerusuhan 13-15 Mei 98.
Upaya-upaya apa yang harus dilakukan itu terus kami koordinasikan.
Then we can reduce the price. So.
Terus kemarin di apa, Bryant Park atau sekitaran situ di New York lah ya pokoknya.
Dan kemudian juga tenaga medis juga sudah diantisipasi.
Tetapi untuk mempercepat dan mengembalikan kepercayaan masyarakat yang menurun.
Maka pertanyaan lebih lanjutnya adalah,
Sebelumnya, sejumlah pihak mendesak agar Nico Afinta dicopot dari jabatannya.
Cerita perjuangan dan usaha untuk mampu menjadi pemenang.
Semanggi 1 13 November 98.
Sementara pemilik toko jajanan tradisional di Kelurahan Candi, Kecamatan Plaosan mengatakan,
Nggak terpakai, terus semak belukar.
Itu memang ya apa, ya mumpung lagi laris manis ya udah cus gitu strategi ini, Pak.
Contohlah kita ambil modal untuk membeli apartemen yang kemudian apartemennya disewakan.
Lu belum bikin jersey, taunya lu udah bikin jersey.
Karena tidak mengetahui kadar gula darah, pasien bisa saja menyuntikkan insulin yang terlalu banyak hingga mengakibatkan
Di mana semua bantuan yang diberikan oleh Islamic Development Bank selama ini sejak tahun 1970.
Nah, mengalami suatu kegagalan itu reaksi orang beda-beda.
Usai bertukar sapa dan sungkem.
Itu semua banyak yang keluarganya itu berdiri di eksekutif dan yudikatif itu.
Nah Pak, setelah penghapusan tato ini selesai, apakah ada pemeriksaan lanjutan Pak?
Terus Kak Tata 2 SMP, terus Kak Anom juga ya beda setahun-setahun semua lah Kak ya, ke bawah ya. Iya. Ya.
Nah, dari dua peran tersebut, Pak, kemudian juga ada pasal 2 dan 3 UU Tipikor yang kemudian menjerat Johnny G. Plate.
Ketan hitam, kelapa, gula merah, gula putih, vanili.
Seringkali terjadi gangguan nafsu makan ya.
Nggak terlalu banyak sih. Jadi emang ya sekolah-sekolah yang muridnya nggak terlalu banyak. Cuman elit lah, elit.
Kak Wiwin tuh legend emang di Bandung tuh.
Yang kesalahannya besar, hukumannya berat.
Very happy for today's episode. I have with me in the studio an old friend of mine,
Memang haji itu judulnya harus bersusah-susah memang.
Tapi kalau misalkan dilihat-lihat dari Instagramnya.
Maka, beragam cara dilakukan oleh Herawati dan para pengelola taman.
Ini kan menjadi kepanikan juga atau antisipasi tentunya bagi warga masyarakat.
Maju di partai politik tersebut. Apakah itu langsung jadi permasalahan? Tidak. Tapi sering
Namun berbeda jenis ikan, maka berbeda pula jumlah gizi yang terkandung.
Ini ngomongin awal karir lo nih, kita sempat baca di beberapa platform gitu lah ya.
Benar saja, saat saya mencoba menaiki layanan motor listrik gratis selama di acara puncak KTT G20 ini, memang saya bisa dikatakan bebas dari hambatan lalu lintas.
Alhamdulillah ya Pak. Nah sejauh ini sudah berapa orang nih yang mendaftar atau antusiasme dari masyarakat untuk menghapus tatonya ini?
Kompartemen yang dirangkaikan pada
By some of your ideas.
Dengan menyemprotkan obat hama organik.
Kalau sekarang itu memang alhamdulillah lah, Mas. Kalau peningkatan itu zaman internet ini 80%, Mas.
Lu berarti ikut start ikut latihan bareng si Pon DKI ini dari kapan?
Rutin dipanen setiap bulan.
Iya, itu masih ada sampai sekarang.
Anggota kelompoknya untuk bisa berkompetisi gitu.
And I have about seven tech devs and.
Saya juga dikontrakan itu udah di kata Pak Dulonya gini.
Jadi pada tahun 2015 dikeluarkanlah peraturan presiden atau Perpres nomor 98 tahun 2015 untuk membangun prasarana LRT. Proyek.
Download this and what who.
Tidak mungkin tanpa kolaborasi.
Told you I learned a lot from this conversation, and I hope that.
Ya, memang harus membangun sistem deteksi dini ya terkait kebohongan.
We are being faced with rising
Tapi ya untuk udah berapa game mereka ya?
Atau orang Jawa itu cenderung gampang ditindas.
Dalam rangka memenuhi kebutuhan pasar menyambut Lebaran.
Dan berhubung sekarang sudah akhir pekan, kira-kira Anda mau jalan-jalan sambil berburu kuliner di mana?
Yang membuat saya berani untuk oke.
Chief Rudiantara ini juga mantan Menkominfo. Iya.
Dan itu adalah terkait dengan beberapa hal khususnya ketika Pak Yakut bicara soal azan itu gitu.
Dan menurut saya di Filipina.
Oleh pelaku pembocor data.
Waktu itu cuma sampai semifinal doang, nggak masuk final, jadi nggak masuk PON.
Hari ini di episode ke-16 ya, Boy, berarti ya.
Kalau nggak salah, Dimas tuh dulu pernah ngomong.
Emang nggak gede sih.
Jadi kan saya sama keluarga pas itu mikir-mikir dulu kan.
Ini kalau gue lihat dari ini beberapa postingan tuh.
Oke, baik baik. Saya ke Pak Cecep kalau begitu.
Tapi kalau hujan, proses bisa memakan waktu hingga 10 menit.
Nah, poin ketiga, kalau bicara masyarakat, baru atau tidak baru, yang jelas itu sudah ada kasusnya di dunia.
Sebelum selanjutnya Bu, saya nggak bisa nyanyi loh.
Lalu ke mana saja uang-uang ini dibakar?
Instalasi pengolahan air untuk proses.
Jadi pada saat itu memang kita menemukan makanan yang tidak memenuhi syarat.
Terima kasih Mas Richard Permana, Kepala Pelatih Timnas Esport.
Kayak Arief itu belum dalam performa terbaik ya.
Backlog yang masih panas tidak bisa dipakai.
Beliau menjembatani berbagai generasi sebenarnya.
Pak Heben, tapi kan permasalahan di masyarakat adalah.
Mixing akan semakin lama jika bahan yang dipakai adalah bubuk.
Jadi saya kira ini menjadi catatan kita bahwa Kejaksaan Agung itu tidak pilih-pilih.
Jadi untuk jangka waktu penahanan itu pihak kejaksaan itu kan tentu sudah memperhitungkan.
Menurut gue nggak biasa sih, apalagi basket.
Cara pembuatannya memakan waktu yang lama.
And you grow 1 meter.
Saking bekennya, beberapa hari jelang pencoblosan lalu,
Apakah gempa Cianjur ada kaitannya dengan potensi gempa megathrust di selatan Jawa?
Peserta pemantauan hilal tidak lagi dibatasi hanya 8 orang seperti tahun lalu.
Itu emang kenapa mutusin untuk nekuninya cukup telat gitu kak? Emang sebelumnya?
Di pantai ngapain aja, Der?
Sebenarnya kalau seandainya perusahaan itu.
Saya akan ajak Anda untuk melihat sedikit kondisi.
About this. So how does it work?
Pertanyaannya kalau misalnya produk lokal kenapa nggak pakai bintangnya lokal juga?
Melalui Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Ikan yang dipilih pun akan ditangkap langsung dan dimasak sesuai selera.
Ada yang cepat seminggu atau 5 hari sembuh gitu.
Dewi pun berencana memperluas pasar ekspornya ke negara lain.
Ya, biaya fantastis dikeluarkan para calon penghuni istana dan gedung dewan.
Secara brand ya, secara brand.
Yang baru hanya baru mungkin belum satu tahun ya.
Stand untuk akrilik untuk hiasan bisa di meja, bisa ditaruh di lemari.
Ke depan ini mau seperti apa gitu loh.
Dan kekhawatiran atas sentimen anti demokrasi Donald Trump di Amerika Serikat.
Ngerti gak tuh di lu? Lu muslim kan ya?
Jadi memang, tapi memang aku ini mau gitu.
Kan gitu. Nah, ya nggak ada salahnya kan, memang undang-undang tidak menyalahkan.
Sedangkan ini kita pakai yang mestinya hanya dijadikan stok.
Sama sekali tidak berarti bahwa 10-10-nya itu akan jadi pandemi atau 10-10-nya bagaimana, itu belum tahu.
Improve sih iya, tapi sesuai sistemnya dia yang mau dia gitu.
Yang aku jarang banget lihat politik, tapi karena adanya media online.
Kan selama ini kan kita dapatnya pemain asing kan.
Memang yang harus diperhatikan ketika kita makan makanan olahan daging sapi.
Kalau beli barang jangan menduga-duga.
Gitu ya. Bisa ditunda dulu.
Dan yang saya dapatkan informasi dari media lokal pun pemboman acak ke warga sipil, ke perumahan warga sipil.
Kalau mau masuk negeri, kalau misalnya
Ini di zona merah, ini work from home-nya 75%.
Walaupun secara size dia kecil.
Yang khusus memang mempunyai topoksi mengawasi gunung-gunung aktif di Indonesia.
Akan tetapi, salahnya adalah biasa cara pemasakannya.
Bu Kate, mungkin sebelum kita berbicara lebih lanjut, saya akan perkenalkan kembali.
dan memperkenalkan para pelabur sebagai warga kelas kedua
Iya, ada olahraga lain.
Nah, sekarang yang kita lihat di teman-teman di fintech.
Nah, yang APK ini kan rata-rata penggunanya jenisnya ini ya.
Mereka itu lebih apa ya, lebih merasa punya mungkin ya perasaan dosa kalau saya tidak bayar gitu loh.
Dan kemudian mereka ini kan setelah ini kan ada apa namanya grup ya Mbak ya.
Jakarta menjadi kota dengan perkembangan tercepat di tanah air.
So when the government, for example, relax the mobility, the transaction is actually of course.
Dan untuk saat ini kami tergabung melalui sambungan Zoom dengan pakar hukum dari Universitas Indonesia,
weli menyebut kini rumah produksi ini sudah berjalan dengan kemampuan
Volume air tanah dalam di Jakarta dipengaruhi oleh ketersediaan air di cekungan air tanah.
Ya, mungkin perlu berkoordinasi bersama BPBD setempat ya, sehingga ke depannya gitu.
Kemacetan itu bisa kita urai karena sudah.
Dan di sisi lain menimbulkan efek samping nafsu makan bertambah.
Ya, yang jelas adalah keluak bikin mantep ini.
Jadi artinya apa kemudian jaminan yang bisa diberikan kepada publik dari Restindo?
The last 2 years dealing with SME.
Fatih pengen main IBL.
Dengan hewan yang terkontaminasi atau terpapar virus tersebut.
Top or the top two base for global
Kami akan terus pantau Lia dan Sarah bagaimana perkembangannya.
Oke, cukup jelas beraninya hanya dengan kelompok sipil.
Hanya berdasarkan gejalanya saja.
Nah, yang paling penting memang betul sekali bahwa adalah menjaga kesehatan dari kucing-kucing yang kita pelihara.
Betul. Dan itu apa manfaatnya bagi masyarakat?
Itu pas benar-benar pertama kali main basket sih.
Kemudian buang air kecil bisa menjadi coklat tua.
Ada ekonom seperti Dr. Henry Saparini juga di IFSOK.
Yang isu-isu yang baru mengenai masalah pembangunan.
Oleh karena itu, promosi Wonderful Indonesia ke kancah global ini akan semakin terfasilitasi.
Yang tim B nya tuh yang angkatannya di atasnya saya menang aku lawan Janos gitu gitu.
Artinya orang sudah sakit kemudian tertular kembali.
Kemudian keputusan pemerintah menempatkan kelompok bersenjata Papua.
Players ya in facing or in expanding their business ya, the rupiah.
Di Lokananta juga ada galeri yang menampilkan berbagai barang-barang tentang musik zaman dahulu.
Meski memasuki musim kemarau.
Karena beradanya jaraknya cukup jauh ya, 9 km di sesar Cimandiri.
Nah, lu sejak lu di Warriors itu.
Sudah penuh dan bahkan kapasitasnya sudah.
Ayah nggak punya panggung lagi, ayah sudah panggungnya sementara nggak bisa keluar lagi, bisa pun kami akan melarang.
Itu juga belum semua kasus ketemu.
Merupakan keprihatinan bersama ya bangsa kita ya.
Kondisi ini membuat omset penjualan berkurang 30 hingga 50%.
Ya, sampai sejauh ini kan kita sudah berjalan sedemikian jauh dan kelihatan hasilnya ya, vaksinasi itu kita di mana sekarang COVID itu turun drastis.
Ya, jadi sebenarnya pada saat itu.
Ya, 3 bulan lah Kak.
Then after that, the foreign ownership only touched 17% in government bond.
Itu nanti akan dikawal oleh para.
Dari jam 8 sampai jam 12 siang. Dari Pandeglang mau ke Pekalongan.
Ada juga yang dari pelaku pasar.
Mulai dari memasang jok bekas pesawat terbang, fasilitas audio dan video di tempat duduk,
Tidak membutuhkan lahan yang luas.
Nah, itu juga membantu untuk tetap fokus di perjalanan dan menghindari kecelakaan atau hal-hal yang tidak diinginkan.
Dan jumlah entitas yang dihentikan oleh Satgas Waspada Investasi juga mengalami peningkatan.
Terutama di tahun 2019. Di sana ada 442 investasi legal yang kami hentikan, kemudian diblokir.
Tadi Desi sudah menyebutkan beberapa risiko yang memang perlu kita cermati.
Sudah tersambung secara virtual pengamat terorisme Al-Qaidar.
Padahal kita tahu bahwa makanan merupakan sumber energi.
Hasilnya, rambut bisa tidak beraturan atau bahkan kulit kepala menjadi gatal dan rambut rontok karena bekas jahitan terbuka.
Sehingga bahkan di masa apa, makanya sistem koalisi ya.
Sabil menyebut merasa senang melihat keceriaan anak anak ketika ia mendongeng.
Slamet menjanjikan mahar itu akan bertambah dalam jumlah berlipat-lipat. Pertama.

Novel yang memilih keluar dari Kepolisian Republik Indonesia untuk berfokus menangani korupsi pada 2012 bukan cuma mendapat ancaman.
Nah, di sini saya bikin konsep bikin beanbag di depan danau.
Rumah-rumah gadang yang saling berhadapan ini.
Kita lihat secara umum ya, masih.
Jadi memang sebagian besar kasus yang saat ini ada.
Tapi kita harus memikirkan secara komersialnya.
Jadi tidak ada pengungsi di sini.
Para calon anggota legislatif, partai politik, serta bakal calon presiden.
Jadi program ini yang jadi menarik ini sebenarnya program Taxi ini adalah suatu program yang kita bangun bersama yang disebut Global Fund for Coral Reefs gitu ya.
Dan kemudian satunya lagi desa apa?
Dalam posisinya sebagai Menteri Pertahanan.
Lebih enteng ya, karena kalau dipikir dari sisi travelingnya, kebayang nggak sih?
Kalau misalnya acting. Istilah pelanggan
Satu helai kain tenun biasanya ia selesaikan dalam 4 hari.
Bawa mobil sendiri kan begitu, harus tepat waktu.
Dari situlah Kak Awam memberanikan diri menggeluti profesi pendongeng.
Waktu itu kalau misalnya itu langsung dikontak sama itunya.
Gyoza itu kan dari Jepang ya.
Lalu kemudian tragedi berulang.
Gadis 21 tahun asal Ngawi, Jawa Timur ini bahkan sudah tampil dalam sebuah konser di Banyuwangi pada November lalu.
Pasti adaptasi ini yang memang terus harus disosialisasi dan edukasi.
Menurut Dr. Sindiawati, semakin banyak sumber lemak jenuh pada asupan harian,
Waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Ntar gue denger ya. Eh, kita.
Inilah dibanyakin lagi pertandingannya gitu.
Itu saya belum lulus juga pas pomnas 2017.
Berprestasi kok abis ini, ya udahlah.
Yang ternyata sudah menerapkan konsep dua sumber energi untuk kebutuhan listrik.
Karena emang alumni-alumninya juga seru-seru banyak gitu.
Karena kalau LPS sudah memulai, artinya yang lain pasti akan percaya bahwa ibu kota ini akan segera jadi.
Karena tiket kereta kan kalau semakin dekat hari Lebaran kan susah ya nyarinya ya.
Mas, kayak ceplak kayak gitu, akhirnya dia retak.
Ia percaya meski dongeng telah tersebar melalui dunia maya.
Dari situlah kemudian saya berani mengatakan saya juga seorang pendongeng gitu.
Kementerian Kelautan dan juga Perikanan Republik Indonesia.
Dan juga kita bersama-sama mitra membangun ekonomi yang berkelanjutan dan juga ramah lingkungan.
Jadi BUMDes sebagai eksekutor ISP atau perusahaan yang sudah memiliki izin.
Baru tahu kalau misalnya negeri itu bisa jalur prestasi.
Di wilayah penyangga Jakarta seperti Depok.
Itun kan rumahnya kebetulan dekat Itun tuh di Bekasi, saya di Pondok Kopi kan.
Kembali teringat dengan sepak terjang Wowon dan kaki tangannya.
Jangan lupa loh, mereka dikelola oleh sebuah manajemen.
Maka dengan mengurangi kendaraan karena pindah ke
Gitu. Nah, perlu ada dukungan sih pemerintah, misalnya membuat sekolah batik atau apa pun untuk anak-anak muda.
Kalau kita langsung stop, ini belum bisa.
Sejak tahun 1972 menjadi pilihan saya.
Tidak optimis juga, tidak terlalu optimis, tidak terlalu pesimis gitu untuk target.
Kalau gue dari si Yaya itu sendiri.
Eh, tapi by the way, lu berarti ikut ini gak sih? Kalau ini kan biasa ada kayak PPI PPI gitu kan?
Kalau Maret kan kemarin tuh sebenarnya kan belum boleh main basket kan.
Bagaimana tentang informasi terkait berapa magnitudo gempa ini?
Mana tahu pada beberapa hari ke depan masih ada kucing-kucing yang mati seperti itu.
Nah itu satu tim A dulu sama saya satu tim.
Yang pasti untuk keselamatan dulu nomor satu.
Dari 13 kasus, sebanyak 12 pasien merupakan kasus positif aktif atau belum sembuh.
That what's the commodity that actually people really to spend. The
Setelah ini saya akan bahas ke Prof Chandra.
Dan harga jualnya pun kalau di dalam negeri.
Nah, sebelumnya yang kita coba olah nih, itu banner-banner yang PK yang jatuh ke bawah.
Dan Kak Awam bisa melakukan itu gitu.
Indonesia menjanjikan mencapai itu di 2030.
Lahan parkir dan semua yang berkaitan dengan penyelenggaraan ini.
Wisata kesehatan, kecantikan, dan lain sebagainya.
Israel yang menyerang dan semakin meningkat serangannya membuat warga Gaza harus hidup dalam ketakutan.
Karena saat sekarang sekolah itu sudah dianjurkan untuk ujian online.
Ada 68 rumah yang rusak.
Win bebas dari penjara pada 18 Februari 2017.
Tapi juga tsunami, kemudian tanah longsor.
Kebetulan pelatihnya dia juga apa namanya emang spesial di melatih yang talent-talent yang muda gitu.
Tapi dengan cara yang halus lah ya.
Hal tersebut dilakukan agar Taman Kupu-Kupu Gita Persada bisa terus melestarikan kupu-kupu.
Dan selain dari NGO-NGO juga pemerintah juga membuat program-program seperti pemerintahan Palestina ataupun PBB juga mereka membuat makanan siap saji.
Di sini sudah ada hampir 45 varian lah yang masuk di sini yang kita kembangkan anggur impor.
Know. I think Yeah. That's what I hope. So, you know, Yep.
Secara umum baik gitu ya, cuman kita masih belum tahu apakah di jalan nanti sehari-hari seperti apa.
250 ribu saja penduduknya.
Nggak, makanya nggak ngerti juga. Ya paling tuh yang rutin ngundang itu UPH ya.
Yang kemudian memisahkan dengan sangat keras sebagaimana yang terjadi 2017 maupun 2019 ya.
Semuanya yang teman-teman Prawira. Cuman ya karena di Bandung, karena Prawira dari Bandung.
Jadi bisa dibilang kadang Widi ngambil keputusan yang kurang tepat lah.
Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Nomor 106 Tahun 2018.
Souvenir Piala Dunia U17 yang dibuat oleh UKM di kota Surabaya ini dijual dengan harga beragam.
Jika berkunjung ke Solo, mampirlah ke Kampung Laweyan.
Yang gue rasa penampilannya masih di bawah standarnya dia seharusnya sih Aris sih menurut gue ya.
Kayak nggak mikirin masalah uang gitu loh.
Dan di Nusa Tenggara Timur itu budidaya rumput laut ini menjadi sesuatu mata pencaharian utama bagi masyarakat dan terus berkembang.
Seluruh Indonesia itu memang rawan gempa gitu.
Dan sebelumnya memimpin Satuan Tugas Argos.
Senioritas yang di SMA 3 kayak gitu.
Akan menjadi virtual assistant dari banyak pelaku pekerja begitu ya.
Dan pendekatan di lokasi, setiap lokasi pemetaan itu juga pasti beda-beda ya.
Itu sempet udah mau, cuma jam guanya bentrok, Kak. Udah sempet diajak.
Anak-anak muda ini mempunyai
Area museum juga bisa menjadi pilihan bagi pengunjung.
Dokter spesialis gizi menjelaskan ikan air laut lebih tinggi omega 3.
Dari perwakilan pemerintah, ormas, keagamaan, hingga aparat.
Jadi penyatu bangsanya mungkin.
Targetnya sebenarnya sebuah ini ya, penyadaran gitu. Jadi makan itu sebenarnya bukan hal yang
Tapi ini Kak, sebelum kita akhiri obrolan kita yang cukup seru juga ini ya.
Dalam hal ini antara konsumen dan pelaku usaha kan sebagai antara bisnis to bisnis kan.
Dan banyak juga NGO-NGO yang mungkin mereka membuat program-program.
Dalam membuat daftar organisasi teroris.
Karena tingginya permintaan dan menjamin keamanan, untuk menikmati wisata perahu Sungai Kalimas Surabaya ini,
Terima kasih juga kehadiran Panglima TNI.
Pada lanjutan Liga Inggris di Stadion Emirates, London.
Mereka belum lahir dan seterusnya ya Bu ya.
Di rumah milik Sopiah, Sari membuatkan bedengan atau gundukan tanah yang dikelilingi bambu.
Dalam satu entitas ya, pendapatan dalam hal ini mengacu pada PSAK 23.
Asalkan pernah menjadi kepala daerah.
Aware nggak sih dengan kehadiran wakil menteri di sosial media?
And that tourism, we are open again. Yeah.
Kalau perubahan gitu ya.
Kapan New York tidur, kita harus tidur.
Seperti itu Bu yang kita temukan, dan kita akan mendalamin apakah dalam penentuan tarif maksimal yang 0,8 beberapa periode itu.
Meskipun di rumah aja, pastinya tetap harus tampil trendy ya.
Sebuah permukiman yang asri tersembunyi di dalam perkampungan padat penduduk di kawasan Tugu Utara,
Bagaimana AI yang sejak awal dikembangkan.
Berarti ekspektasi masyarakat, terutama masyarakat yang tahun lalu nonton Stapak mainnya gimana.
Yang menjadi korbannya itu adalah anggota keluarganya.
Dengan demikian, ketergantungan terhadap impor alutsista bisa dikurangi. Bun Hermawan Dwi Ari, Bandung.
Namun agar dapat bertahan sangat tergantung dari konsistensi pengelolanya.
Dan juga untuk kereta Bima nanti malam itu sudah terisi 14 kereta, 14 tempat duduk juga dari 16.
Yang keluar kota pulang tuh cuma si Randika, Jan doang sih sama si Ugi.
Itulah akhirnya kami buat seperti itu supaya di alam nanti survive bisa nerobos.
Benang katun seperti sana sama benang klos. Jadi awalnya benang diputar dulu, kemudian dibuat motif, kemudian di.

Selain itu, Satgas COVID-19 Alexander Ginting mengatakan.
Lokasi yang strategis di jalur Pantura, museum ini juga bisa dimanfaatkan oleh para pengunjung.
Saat mengompres, tekan pelan-pelan daerah kelopak mata selama 5 menit.
Kalangan kita ini kan ada agamawan, misalnya begitu kan.
Tapi Kak Difta sendiri pernah ada obrolan gak sih sama Kak Suliadin?
Nah, sampai dia mau bertelur di sini berarti secara ekologis, secara kualitas.
Kemudian juga menjelaskan hal-hal yang penting untuk semua orang jalankan untuk alam ini.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo Selasa siang menjelaskan pelonggaran uang muka ini untuk mendorong pertumbuhan kredit di sektor otomotif.
Non-economic factors. That's right. For example, Including health.
Yang mungkin menjadi tantangan ke depannya adalah bagaimana membuat lembaga kerajaan monarki.
Nah, di tahun 2020 kami pindah ke Bogor dan ada lahan kosong di belakang rumah.
Itu yang harus juga dilakukan di kepolisian.
Sehingga si pemirsa pun juga bisa sampai pesan yang ingin disampaikan ke pemirsanya.
Kredit di tahun 2022 tumbuh di angka 11,3%.
Atau mungkin yang bisa diarahkan untuk pulang, untuk rawat jalan bisa dirawat jalan.
Belum bisa ditemui karena intensifnya pemeriksaan.
Atau ada tapi yang angkatan bawahnya doang atau gimana?
Rasa crunchy sisik ikan berpadu dengan bumbu pedas khas Chef Daril.
Kepercayaan dunia usaha, kepercayaan investor.
Karena masih pandemi, kegiatan upacara tetap menerapkan protokol kesehatan.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Sindiawati Pujiadi, ada sejumlah makanan dengan kolesterol tertinggi yang biasa dikonsumsi sehari-hari.
Nggak begitu, nggak mungkin mudah tinggalkan orang.
Ada banyak pilihan destinasi wisata untuk menghabiskan akhir pekan di sekitar Jakarta.
Alhamdulillah selama 2 hari pengoperasian kereta tersebut,
Our forex reserve only 99 billion right.
Cerita-cerita kan, namanya pemain basket kan kita cerita-cerita kan.
Kalau kata Raymond sih, ya ini anggap aja off season.
Dalam 51 pegawai KPK yang tidak lulus tes wawasan kebangsaan.
Kayak kasih tau lah program UPH tuh kayak gimana.
Dan itu yang digunakan oleh para perusahaan pemberi pinjaman kepada penerima pinjaman gitu ya.
Mungkin rekan fotojurnalis bisa menunjukkan di bagian luar.
Gitu loh. Aku terlalu menyalahkan diriku sendiri.
In this kind of like zone. And we
Cakupan desa-desa yang terdampak ya.
Gede. Nah, emang perlu kan sekolah-sekolah kan juga perlu tahu kalau misalnya memang mereka kayak merasa worth it gitu loh ngasih beasiswa buat anak ini.
Dia salah satu pemain yang mungkin di NSA bisa diandalin ya kalau misalnya.
Itu yang pertama, secara payung besar.
Jadi nggak bisa main 100% pas waktu popnas itu.
Betul, betul banget. Betul kan ya Pak?
Jadi lebih kenyal teksturnya.
Akan tidak tercapai tujuan pengelolaan berkelanjutan ke depannya.
Saya bisa survive dari.
Apalagi pas kedatangan pemain asing nih misalnya.
Saya juga dibantuin sih.
Kalau misalnya emang mau berjalan lancar kayak IBL kemarin kan sebenarnya bagus lah, itu salah satu contoh yang bagus gitu.
Udah gak efektif lah kalau kita ngomong kayak gini direkam dimasukin ke YouTube kan gak efektif juga. Iya makanya. Makanya. Ini sekarang hari ini.
Kalau paling mahal ya pakai paha.
Kondisi diabetes yang tidak terkontrol itu menyebabkan imunitas daripada tubuh itu akan turun.
Ada dukungan dana juga, kemudian ada tempat ya disiapkan, keperluan-keperluan yang kita butuhkan saat kegiatan apa selalu disiapkan.
Apa saudara berenam gitu kan ya.
Kalau kita tidak bisa menjaga, tidak bisa melestarikan, akan ke depannya seperti apa ya kan?
Google Podcast, Apple Podcast, and even Katadata Indonesia.
And hopefully we'll get to invite you again to the studio.
Dan ini butuh kemampuan tersendiri ya, bisa menyampaikan ke anak-anak dengan kebutuhan khusus ini.
Sampai dia merdeka gitu ya.
Critical Study of Terrorism yang memperlihatkan teori-teori terbaru.
You need in order to facilitate you setting
Oksigen inilah yang kemudian dapat didistribusikan ke tabung oksigen untuk keperluan medis.
Ikan air tawar biasanya omega 6-nya lebih tinggi.
Jadi sebenarnya menteri itu, netizen itu terus terang aja gitu ya, kalau saya lihat dari beberapa percakapan mereka tidak banyak bicara soal kinerja gitu.
Nah, dari visioner itu.
Mampu, bahwa dia berhasil dan dia adalah figur yang cocok untuk menggantikan posisi tersebut gitu.
Media visual, media animasi dan lain sebagainya itu.
Smp kelas, itu kenaikan ya SMP kelas 3.
Lampu semuanya itu pakai itu.
Kalau misalnya lihat grup neraka, kayaknya apa yang tim DKI lakuin.
Demi mengurangi pencemaran lingkungan.
Tapi kalau kasusnya makin banyak, maka berbagai gejala muncul.
Tapi biasanya akan juga menyanyikan gubahan dari orang lain kan begitu.
Apa yang membedakan dampak di antara tipe 1 dan juga tipe 2 ini?
Justru mengaku sebagai korban.
Dan surprisingly gue sangat terkejut loh sama performanya Hengki Infandi sejauh ini.
Nah, rencananya nanti pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Tahun depan dia akan racing dengan Wonderful Indonesia.
Dan pastinya nggak memerlukan dana yang cukup besar pastinya kita tahu lah ya.
Supaya tidak terjadi yang seperti ini.
Terus apa istilahnya leadership dia di lapangan juga cukup baik lah.
Sudah ada Fajar Nugros, sutradara film Inang.
Taman Kupu-Kupu Gita Persada terletak di kaki Gunung Betung.
Aaron tapi masih di kelas 2, baru naik kelas 2 kan? Baru naik kelas 10 ya kalau nggak salah.
Semakin besar kans dicoblos dan melenggang ke gedung dewan.
Dengan program atau data yang manusia.
Karena kan banyak sekali ya masyarakat yang memiliki komorbid.
Tapi Mbak Tika, kalau kita lihat beberapa nama menteri yang terpopuler atau terpegah gitu versi warganet.
Dalam sehari, sekitar 100 porsi tahu gimbal ludas terjual.
Sekitar 2 sampai 4 unitan.
Terus gue yang senangnya dari dia tuh tembakan dia udah mulai pasti sekarang.
Mengklaim malam ini amat baik untuk melakukan sejumlah amalan.
Jadi kemarin kita melakukan investigasi.
Nyari apa lagi pas lagi offense. Oke, itu sih mungkin jadi catatan juga ya buat si West Bandits ya. Ya mungkin kalau Saroni udah balik.
Film ini dipenuhi dengan nuansa Jawa kuno.
Iya, berdasarkan hasil laporan dari BMKG ya, gempa ini termasuk gempa dangkal.
Jadi libur semua tuh anak anak sekolah libur.
Di tengah kesibukan berpolitik, ternyata ketiga bakal calon presiden yang akan berlaga di Pilpres 2024 mendatang.
Talk about strong laws and whether the
Yang mendukung adanya dinasti politik.
Pertama, matikan sumber listrik.
Mungkin karena persaingannya tidak semata-mata dua kubu ya.
Apa saja strategi pemerintah daerah agar tidak kecolongan kasus hepatitis akut misterius ini?
Nanti selisihnya dikalikan 500.
Jadi saat ini begitu kita mempunyai apa namanya.
Udara dingin pengen melotot. Jangan.
Untuk mencegah tambahnya anak-anak yang sakit bahkan meninggal.
Tapi kalau badan layanan umum itu dia lebih leluasa untuk bergerak.
Itu antara lain juga gitu kan.
Selalu disambut antusias oleh orang tua.
Dia tidak banyak bicara copras capres copras capres, tapi dia terus bekerja dan beberapa kali ini Pak Prabowo sudah mulai masuk ke.
Ternyata kita hitung di Maret
You look at some certain industry, yes.
Ya mungkin kita sarankan untuk kemudian agar ke depan bisa dilakukan atau mengikuti program, kita sarankan langkah-langkah yang kemudian harus dia lakukan untuk melakukan persiapan nantinya.
Cuman orang tuaku, mamaku itu dia di Jawa Timur.
Artificial atau Artificial Intelligence yang kerap dikenal dengan AI.
Enggak, hari ini lagi off.
Tapi kalau orang transmisi lokal yang nggak pernah ke mana-mana.
Awalnya ya ibu kan ibu.
Kalau kita sejarahkan sekarang dibandingkan mana?
Iya, sebenarnya banyak banget yang bisa main di sana.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.
Ya, ya. Ya semoga aja lah, semoga aja kita dikasih tontonan ya Cen ya sebelum IBL Cen.
Tapi kalau di Surabaya, deretan warung-warungnya ini banyak setiap hari dan juga selalu ramai.
Memiliki daya tarik tersendiri gitu loh.
Waktu itu Levin juga itu, engkau gue juga waktu itu udah masuk Caspers itu kan, jadi diajakin.
Boleh lah kita nanya-nanya sedikit lah nih, Bo.
Pilihan roti kekinian lainnya untuk sarapan.
Yang turut membantu melestarikan atau mengkonservasi kupu-kupu.
Kemudian disiram dengan kuah susu bertekstur creamy berwarna putih kecoklatan.
Dan merasa kurang nyaman karena muncul bintitan pada kelopak mata.
Peran fintech dalam inklusi keuangan.
Maksudnya kalau kita ngelihat sebelum karirnya ke Fatih, karir Fatih gitu ya.
Ada kurang lebih 13 perusahaan yang terdampak.
Karena orang nggak perlu lagi mikir.
Sedang membuat jembatan dengan deretan perahu dari besi sebagai penopang.
Tergantung kondisi cuaca dan ketinggian air.
Dia mengatakan lebih banyak anggota kelompok itu berasal dari New South Wales daripada Victoria.
Terima kasih Ibu Siti Nadia Tarmizi, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Masyarakat Kementerian Kesehatan.
sampah apk di ruling facts
Akan berjalan menyusuri jaringan pipa di area yang diduga merupakan lokasi NRW. Suara yang didengar petugas akan semakin keras, diikuti dengan perubahan grafik di monitor.
Masuk ke sana sekitar 2009 lah kurang lebih.
Karena pada tahun lalu Indonesia sendiri menerima sekitar 100 juta dolar US atau sekitar 1,5 triliun rupiah, Yuda, untuk pembangunan sejumlah proyek proyek strategis infrastruktur.
Terima kasih Pak waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Dia 11 3 point kalau nggak salah kan kemarin tuh.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Yang adik kelas tuh si Mejoni.
Sekaligus co-founder Kupunesia.
Off. Off. Ini baru 3 mingguan.
Ratu Elizabeth selama kedua memberikan tempat yang penting bagi Indonesia di bidang-bidang tertentu.
Yang berfungsi melancarkan kerja generator.
Sakit kepala primer tidak terkait dengan penyakit tertentu.
Ukuran kuotie juga jauh lebih besar dari gyoza.
Migrain masuk kategori sakit kepala primer.
Ada kemudian yang paham bahwa gejala ringan ini dianggap ya tidak apa-apa begitu.
Fanatisme daerah tuh harus. Iya. Harus, bener.
pasien pasien diabetes itu untuk care pelayanan termasuk pemeriksaan screening pelayanan pengobatan dan sebagainya itu harus kita permudah
Cuman ya kita coba ngobrol lah.
Warga gang ini terbiasa menerapkan perilaku bersih dan sehat. Bersama-sama mereka menata.
Dan Korika terbentuk ya di dalam proses kita mengimplementasikan strategi nasional kecerdasan artifisial ini.
Modus penipuan dan pembunuhan yang dilakukan kelompok Mbah Slamet dan Wowon CS.
Ketaatannya untuk membayar itu makin tinggi loh.
Oke, contohnya ada lagu Serasa.
Saya kira masalah seperti ini, masalah-masalah seperti yang mungkin diberitakan.
Dan saat ini sebagian dirawat dan sebagian menunggu hasil genome whole sequencing.
Nah, ini salah satu potensi di Desa Sejiram, namanya jeruk madu.
Semoga perang ini cepat usai dan krisis kemanusiaan bisa segera teratasi dan juga tidak terjadi lagi di wilayah mana pun di Indonesia.
Nah, untuk zat gizi mikronya,
Kolaborasi Riset dan Inovasi Industri Kecerdasan Artifisial Hamam Riza.
Tanggalnya mungkin akan dirilis oleh PH-nya.
Jadi kita takut kalau kita punya teknik sendiri begitu.
Apalagi nambah 5 tim ini kan otomatis ya nambah pemainnya banyak juga gitu.
To go into the craft of maybe making hijab.
Namun tidak menimbulkan ancaman langsung terhadap keselamatan Australia.
Enggak, padahal ya itu tadi, karena kan mengkudu itu kan baunya kurang sedap.
Karena itu juga disediakan versi beku dari setengah matangnya.

This country through hatred. Sejak saat itu, Premier New South Wales Chris Minns berjanji untuk
Jadi hal-hal ini tentunya yang akan kami sosialisasikan bersama dengan BPJS karena BPJS punya kewajiban juga ya.
Tapi ada satu keluarga atau ipar yang ada di MK seperti itu.
Nggak dilimitin buat latihan.
Betul, tentunya tidak adil bila semua disamakan.
Terus ya manajemennya juga bagus ya.
Berburu pakaian muslim berikutnya dilanjutkan.
Kayak bilang kalau misalnya kayak reclass tuh, kalau misalnya reclass kayak lebih buat nambahin jam terbang juga bagus kan.
Karena memang mau tidak mau, suka atau tidak suka gitu.
Ini sih baik, soalnya kan kita karena emang kita masih kuliah di sana.
Saya sudah bisa tarik nafas melewati masalah yang paling suram kan.
Ada yang di oven, ada yang dijemur dengan matahari langsung.
Yaitu Super Junior dan NCT yang dipakai oleh dan Nu, Green Tea, dan New Coffee.
Wahana perosotan ini berdiri di ketinggian 10 meter dan membentang sepanjang 50 meter.
Akhirnya ada bintang tamu wanita lagi, Chen.
Di samping itu juga perilaku dari masyarakat kita, berbagai masyarakat kita yang mudah tergiur dengan iming-iming imbal hasil tinggi.
Buat tempat-tempat kuliah kakak kan.
Berdasarkan literatur yang ia pelajari.
Hari ini kalau Pak Anies.
Sebenarnya kan mama lu tuh mantan pemain basket juga ya Jov ya?
Make up about, I don't know, 60% of the country's GDP, yeah, and it account for like 97% of the employment in the
Yang penting nanti setelah Pilpres selesai kita tetap bersaudara dan berkawan semua.
Ini yang disebut world class tourism destination.
Bahkan bisa memakan waktu seharian.
Itu kan suami banyak kan pada.
Lento ini bahan dasarnya singkong.
Dan kebetulan kali ini ada penyu indukan yang sedang direhabilitasi.
Misalnya, untuk kain dengan motif yang rumit dan banyak pewarna dibanderol mulai 800.000 hingga 1 juta rupiah.
Itu terjun ke sana gitu. Sudah nyerempet-nyerempet.
Atau kalau jalan sekarang sudah sangat baik ya di mana-mana.
Tidak terlalu jauh dari nalar gitu ya, Mas.
Artinya nggak berburu lagi, nggak merusak pohon-pohon juga enggak gitu.
Tetapi sekarang kalau kita melihat di depan istana.
Dan sekarang kan sudah terkenal banget ya wisata di Raja Ampat.
Semuanya terserap habis dan begitu memberikan manfaat bagi pembangunan masyarakat di Indonesia.
Maka dikategorikan aset tersebut saat ini adalah aset yang sifatnya konsumsi.
Yang disediakan oleh PLN karena beberapa alasan.
Kupang yang sudah dimasukkan dalam karung dan ditata di pinggir jalan ini pun.
Sehingga mempermudah saat dikonsumsi.
Adapun penetapan manfaat, tarif, dan iuran ditetapkan paling lambat 1 Juli 2021.
Mantan kepala keamanan di salah satu hotel berbintang di Bali ini kini merumahkan sedikitnya 30 anjing beserta pawangnya.
To explore more of Indonesia. Is there something that you
Meat and Butter Cafe. Maksudnya apa ya? Penasaran kan? Yuk kita langsung masuk aja.
Cuma emang gue ini juga ya, maksudnya sangat apa ya?
Menurut Angga Prabowo, museum yang dibuka sejak tahun 2018 ini memiliki konsep pop art.
To embrace and understand Indonesia better.
Aldi Izatur Rahman. Gue apal.
Terkait dengan banyaknya korban sampai sekarang.
Gempuran perkembangan teknologi tak membuatnya gentar.
Of this. Right. But we have to use that.
Sarannya gitu dari awal pertandingan sampai sekarang jadi nggak ada backup center gitu.
Tetapi ternyata perusahaan-perusahaan seperti Blibli.
Menyesuaikan rempah dengan orang Indonesia.
Iya, ini tapi ngomongin timnas tuh lu terakhir kan itu ya.
Dengan total kasus COVID-19 aktif di tanah air mencapai 6,13 juta kasus.
Yaitu para aparat penegak hukum merasa bahwa.
A pindah ke partai B langsung menjadi caleg nomor urut 1 di dapil yang sesuai dengan daerahnya.
Dan meningkatkan kualitas dari hasil pekerjaan manusia. Dan inilah yang saya kira menjadi sebuah pertanyaan bagi kita semua sekarang ini.
Sutari sadar betul ia butuh berkolaborasi dengan banyak orang.
Orang Eropa ada di mungkin ada di depan, di dekat lokomotif.
Kadang-kadang bahkan sering kali tidak berdiri sendiri.
Ini kan industri apa sektor baru ya.
Jadi makin sakti orang tersebut, orang makin terpesona.
Akan menjadi salah satu semacam pilar dari kerjasama ke depannya mungkin.
Banyak sekali proses yang harus dilakukan di tingkat tapaknya.
Iya, soalnya gue lihat kalau dari Bagir juga Bagir orangnya agak dieman.
Tapi kenapa harus produk lokal tapi bintangnya luar?
Harus lanjut sih kayaknya.
Ngebuktiin banget kemarin di lapangan gitu.
Menurut Mas Bagus, di tahun politik banyak caleg pejabat daerah datang kepadanya.
Itu mempunyai tugas untuk mempermudah itu.
Ada 10 yang rusak sedang.
Ini cocok banget buat yang ingin sarapan tapi nggak mau makan makanan berat.
Dari mulai pemakai, pengguna, pengelola, dan juga pelopor dalam industri fashion ini. Karya batik koko dan jaket.
Menu lain yang bisa dipilih adalah kuftah laham.
Bank konvensional pun ya, yang bank-bank besar.
Dia di NHI Bandung gitu.
Kita melihat bahwa identitas masih sering dipakai sebagai penanda ya.
Iya, Abu nonton Kak Difta juga setiap musimnya hampir selalu perform ya.
The ratio is now getting bigger and bigger. Wow. So.
Beberapa di antaranya Troides helena yalangka,
Tapi jangan sampai kita yang dipergunakan.
Tadi Mbak Mei sudah singgung sedikit.
Bisa, bisa, bisa, bisa. Pesangon apa gitu kan. Wih, boleh juga. Atau di SM terus kuliahnya di UPH kan bisa juga, Bu.
Ini varietas kalau di sini disebutnya jeruk madu.
Kalau rasanya sudah sesuai standar mutu, lanjut pengemasan.
Itu susah sih izinnya soalnya.
Terutama untuk zaman sekarang kan orang pada ngerti untuk uang cendol gitu.
Drone juga di tempat kami juga, bahkan bukan saya satu.
Tewas akibat tersengat listrik di kabel penyangga tiang listrik PLN yang tak jauh dari rumah mereka.
Ia pun tidak canggung saat pose bersama sejumlah selebritas Indonesia.
Itu misalkan ada bisa di-hack.
Netizen sudah mulai mengira ira pasti sebentar lagi akan ada koalisi.
Waktu kita angkat di bagian karapas atau cangkang atasnya itu retak.
Tapi waktu itu mungkin mengingat karena jangkauan sangat jauh.
Apakah benar-benar sesuai dengan apa yang dikatakan kemarin untuk memotong.
Dan contoh-contoh penggunaannya.
Proses pembuatannya juga terbilang sederhana.
Pengalaman inilah yang ia coba bagikan kepada masyarakat New York.
Supaya mereka nggak bawa mobil masuk ke Jakarta.
Oke, jadi mereka tahu, oh hubungi Bang Jul aja pasti uangnya jatuh nih ke warga.
Atau SMP lu ke Jonas ya dia? Udah ke Jonas kan SMP?
Kita hadirkan mereka untuk menghibur.
Kemarin kayak Mas Abdi Slank juga kayaknya mau bikin vinil juga di sini.
Itu yang waktu itu kan walaupun finalnya dibantai kan.
Kalau kita lihat penyebabnya ya, kalau penyebabnya ini kita lihat dari dua sisi, dari sisi pelaku dan dari sisi masyarakat kita.
Kalau gue kira kalau seangkatan pasti harusnya main bareng gitu kan.
Sekolah di WU tuh pusing loh gue.
Gitu. Berarti Kak Adifta itu di STI itu jurusan apa Kak waktu itu masih kepikiran buat kerja?
Dan setahu gue kalau nggak salah junior NBA itu kan adik gue pernah ikut juga ya.
Nah, dialah yang kakak gue ngobrol sama dia, terus dialah yang ngajakin gue ke lapangan gitu, ikut suruh latihan, dia yang nge-push gue.
Selain itu, bermain kertas lipat origami diharapkan membuat anak-anak jadi lebih kreatif menciptakan keterampilan yang lain.
Ini pertanyaan untuk teman-teman di polisi juga.
Anda tahu bahwa Korea itu sangat dekat sama Amerika kan?
Selain mekanisme yang sakit dulu kemudian vaksin.
Membuat bypass sambungan baru sebelum air masuk ke meteran akan mengurangi catatan jumlah pemakaian pelanggan.
Itu satu hari full sampai jam 3 lah.
Trek lurusnya maupun juga belokan-belokannya.
Beberapa tahun berlalu, Herawati pun mulai mendapat bantuan untuk mengelola Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Jadi World Diabetes Day itu akan jatuh pada 14 November.
Wakil Menteri Dalam Negeri Wempi Wetipo.
Pemain juga harus istilahnya ngerti instruksi via bahasa asing lah istilahnya gitu ya. Nah, itu benar benar benar.
Penyu.
Dan bagi Herawati, obsesinya menambah koleksi kupu-kupu terus diupayakan.
Jadi aku merasa, wah, ini pasti something ini.
Yang ke pro sih itu berempat.
Terakhir dari Sisilia 24.
Sepulang sekolah, anak kedua dari pasangan Yakoba Tahapari dan Stevi Malihu ini menggeluti kerajinan tenun kain Tanimbar.
Sampah plastik ini berbahaya bagi kehidupan penyu.
Yang dimaksud dengan masuk angin adalah kumpulan beberapa gejala yang mengarah ke penyakit tertentu.
Kemajemukannya kan, perbedaan suku.
Tidur cukup 6 hingga 8 jam sebelum jam 12 malam.
Ya, sebelumnya saya memberitahukan bahwa saat ini di Jalur Gaza masih sangat-sangat mencekam.
Oke, nah karena sekarang udah lega, jadi saatnya kita mau nanya, banyak banyak orang yang pengen tahu soal Bu Retno gitu ya, di balik perjalanan Menlu.
Cuma ya biasanya seleksi alam, kalau udah nggak kepilih, nggak kepilih gitu.
Tersengat listrik ataupun kesetrum merupakan kondisi gawat darurat.
Kalau di layang kan pakai santan. Jadi.
Terhambatnya persaingan di antara para penyedia untuk memberikan tarif yang lebih kompetitif kepada penerima pinjaman.
Dan mitra-mitra baik di Indonesia maupun di luar.
76. 76 ini sejak kapan?
Ya, Mbak Prita, apa sebenarnya utang produktif ini?
Dan itu saya kira diterima di mana-mana.
Shortfall-nya itu sekitar 70 sampai 75% juga.
Iya, yang di Pangandaran itu mungkin tidak terlalu ada hubungannya.
Iya juga, tapi nggak juga sih sebenarnya. Emang dari dulu, dari umur berapa ya?
Sebenarnya karena saya orang Jogja.
Menurut Buket ini merupakan satu langkah yang tepat atau bagaimana?
Nah, ada juga yang sistemnya ya barter produk.
Kayak misalnya Jabodetabek gitu, atau kota besar seperti Makassar, Bandung, Medan.
Kita usahakan supaya rajin mengontrol diri sendiri, memeriksa gula darah secara mandiri di rumah ya.
Hanya saja yang membedakan adalah nanti penanganan.
Terakhir kita melaksanakan itu udah lama sekali di tahun 2000.
Sementara Chandra Hamzah menjadi tersangka setelah mengeluarkan surat pencekalan terhadap pemilik PT Masaro Anggoro Wijoyo.
Ya disarankan untuk aktif kayak gitu sih.
Jadi drummer Superman.
Ini LIPI yang udah saya kontak udah.
Bagi Anita Diago yang berbahasa Spanyol.
Nongkrongnya di Setiabudi lagi kan.
Mulai dari piston, rings AF, diganti BLDC atau dinamo dan baterai 1,5 kW.
Tambahkan juga satu karung kapur dolomit untuk membunuh bibit penyakit jamur.
Selamat pagi Dr. Adi, apa kabar?
Jadi dari penghasilan sewa misalnya atau dari penghasilan bisnis itu sebagian juga masuk lagi ke aset investasi kita sebagai rumah tangga.
Yang bisa dipakai dengan model-model yang sangat menarik seperti ini.
Karena Niko memegang kewenangan pengamanan tertinggi di wilayah Jawa Timur.
Ingin datang ke lokasi summit namun terjebak kemacetan.
Jadi targetnya untuk next wisatawan dari Indonesia berapa, Mbak Irma?
Paling Difta sih, Difta paling mendekati Abraham loh menurut gua.
Banyak ternyata kompetisinya ya. Berarti kalau bisa dibilang nih agak serius sebenarnya tadi ada kompetisi internasionalnya.
Kewaspadaan masyarakat untuk mengecek kembali mengenai entitas entitas yang menawarkan ini perlu dilakukan.
Sehingga limbah oli bekas sepeda motor dan mobil dapat didaur ulang menjadi bahan bakar.
Wah, mantep tuh tim bu. Itu tim-tim lawan langsung jiper, Cen.
Nah, apakah kemudian 114 itu lantas kemudian kita abaikan?
Saya sudah kumpulkan para pakar transportasi gitu ya untuk mengenali kenapa macet.
Nanti sampai ngelatih pemain lagi atau gimana?
Untuk menggandakan dana yang dimiliki.
Jadi saya kira kali ini kemungkinannya adalah kita sebagai bangsa mungkin sama-sama sudah belajar ya.
Of course, not only produced locally.
Yang akan menjadi ancaman di kemudian hari gitu Pak. Kalau.
Setelah adonan jadi, dibentuk seperti buah asam dan diberi tekstur seperti duri dengan cara digunting.
Para saudagar batik waktu itu.
Penelusurannya saat ini berfokus pada apa, Pak?
Basket ya gini gini gini segala macem kayak gitu loh. Jadi kayak untuk ke depannya sih pasti ya tentunya menjanjikan sih ya, bisa dibilang begitu sih.
Udah lama banget tuh berarti. Udah 2012 tuh.
Ada jejak, kemudian jejak itu terhenti ke parit, parit pembuangan limbah.
Bisa lagi dibina soal kebangsaan. Kepada CNN Indonesia dan Watchdoc, Novel mengatakan ia disingkirkan dari
Di titik itu, beragam tumbuhan kebutuhan pangan telah berhasil ditanam dan beberapa kali dipanen.
Saya juga dulu terakhir-terakhir ya mau nggak mau harus latihan 3 point gitu.
Sehingga memang bantuan-bantuan ini pun juga masih belum bisa maksimal.
Jadi menurut apa kesimpulannya bahwa segala apa.
Oke, next ya. Statement kedua.
Salah satu pembuat jajanan Madu Mongso adalah Sugiharto, warga Desa Candi, Kecamatan Plaosan, Magetan.
Lalu kerajinan-kerajinan yang lainnya seperti pot dan lain sebagainya.
Saya tidak mau mengatakan kita memang tidak boleh panik.
Ada di kota Nusairat, Al-Maghazi, Dirbalah, Al-Burj, di semua kota itu tersebut yang ada di Gaza Tengah.
Dan berolahraga dapat membuat daya tahan tubuh tetap prima.
Bus menjadi pilihan ketiga.
Tujuannya adalah untuk netralisin racun-racun yang mungkin masih terkandung dalam kupa.
Jadi dia bisa asah pemain pemain kecil nsa tuh.
Sementara itu, hukuman penjara maksimal 6 tahun.
Seorang anak muda Indonesia yang berprestasi dan menggeluti teknologi AI.
Jangan menyebutnya independen-independen yang terminologinya menjadi tidak jelas nanti.
Chief, yang lagi juga dirasakan.
Karena itu, Herawati menyebut akan terus mencari tanaman baru.
Kalau misalnya belok nih ternyata kita bisa ngendarain kayak gini.
Nah, tapi apa saja yang menarik yang bisa Anda sampaikan sejak dimulainya dari tanggal 27 hingga hari ini?
In 2013, for example, Right.
Yang pertama jangan panik gitu ya, panik dan kemudian kita memang harus siap.
Dari rumah paling setengah jam.
Dua presiden, tiga periode pemerintahan.
Tapi saya tidak sendiri, saya sudah bersama dengan sahabat-sahabat kecil saya.
Usai menunggu sejak diberangkatkan dari Arafah pada pukul 11 malam waktu Arab Saudi,
Karena seperti juga internet.
Kenapa kemudian Bang Haidar memiliki keyakinan yang cukup kuat mengenai hal ini?
Di situ kita meditasi.
Itu adalah akhirnya nanti bisa mereduksi oposisi yang kuat itu.
Itu adalah mencapai 30% perlindungan laut pada tahun 2030.
Ia juga memainkan ekspresinya untuk mempertahankan perhatian anak anak yang menonton.
Itu maksud gue bagus sebenarnya Andika itu, cuman kayaknya dia harus digeser ke empat deh. Iya.
Dan bisa eksis di pasar global.
Oh, ini keren berarti nih Chan.
Iming-iming menggandakan uang, meracun dengan minuman,
Kemampuan membaca situasi anak ketika mendengarkan cerita memang perlu dimiliki oleh pendongeng seperti Kak Awam.
Terus sekarang dipegang anak-anak itu generasi kelima.
Jadi kita pengen ke sini, langsung gas ke sini aja tadi.
Atau emang ngedukung aja waktu itu posisinya?
Apakah karena virus ataukah karena sebab lain, Desi?
Ketiga, segera cari pertolongan medis.
Tujuannya katanya buat nambah pengalaman juga, buat nambah istilahnya panjang juga gitu biar karirnya di sana.
Rutin berburu kupu-kupu di area taman.
Melalui kerjasama dengan Gresini Racing.
Kebetulan airnya ada sekitar 1,5 meter.
Atau ya udah ini hanya bagi-bagi kursi politik aja gitu?
Ya, catatannya mungkin kita akan perbaiki di sistem perekrutan, sistem seleknasnya, lalu nanti pelatnasnya juga.
Fernando Manansang masih muda kan, Bu? Masih di bawah 21 juga kan?
Dan bagaimana kemudian mencegah supaya nanti tidak berujung meninggal begitu ya.
Saya mau tanya dari Mbak Mei, dari Konservasi Indonesia.
Warga yang mengetahui kejadian itu telah berupaya membawa ke rumah sakit.
Pak Jokowi juga sama begitu ya.
Usahanya pengen cepat laku.
Ternyata menjadi penyumbang lebih dari 80% penonton yang mencatat pengeluaran.
Iya benar. Yang penting selalu terkenang lah kayak. Banyak, banyak, banyak. Ya.
Pelanggaran HAM berat masa lalu.
That's
Kluwak itu masih belum menemukan.
Efek lanjutannya adalah bisa sampai ke henti jantung.
Nah pas itu waktu itu saya main di tim Cirebon Selection ini.
Tekanannya kan ada dua sebetulnya.
Bir pletok seperti itu.
Yang dulu kita biasa jualan keliling nggak ada hasil sama sekali. Kalau sekarang.
Selain daripada balapan yang lancar, seru, dan meriah.
Jadi memang harus pas cocok untuk muka kita.
Dan yang terakhir adalah telur puyuh.
Nah, tadi kan lu apa kepikir.
Tujuannya agar kandungan cyanidanya berkurang sehingga aman dikonsumsi.
Tapi saya nggak hanya belajar untuk bikin lipatan dari origami saja, tapi saya juga akan bikin kertasnya.
Halo Sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Inilah yang disebut dengan machine learning.
Untuk mengatasi rasa kantuk berlebih pasca makan, ada beberapa solusi yang bisa dilakukan.
Keduanya dibanderol Rp25.000 per botol.
Terus jadi wah kekenyangan kayaknya itu bener.
Itu yang membuat air itu bau ke konsumen.
Kalau Sinlui itu ngomongnya ya kita mah ikut cup cupnya yang kita pilih pilihin aja lah biar lawannya nggak apa istilahnya nggak bisa ngedetect kita.
Ada 13 kasus cacar monyet atau monkeypox di Jakarta.
Kak Gisel boleh digambarkan nggak sih sebenarnya ceritanya tuh gimana sih?
Yang rencananya dilakukan hingga Rabu esok.
Itu kan kalau tadi saya coba ini banyak gurih manisnya ya Pak.
Dan menguat di tengah masyarakat. Misalnya? Dalam catatan kami, beragam model dinasti politik. Satu,
Another factor is the
Saya sih melihat ada niat untuk menarik seluruh penyidik.
Dan kalau saya itu sudah sampai pada tahapan komunikasi kita itu sangat terbuka dengan semua ya.
Ya ini langsung aja lah kita panggil ya.
Saat ini memang penyebaran baru ditemukan di ibu kota dan belum di luar ibu kota.
Tapi menarik sekali tadi Dr. Putu Pendit mengatakan bahwa.
Apa? Kan gue yang upload biasanya kontennya. Setelah, oh iya benar.
Memanfaatkan benar-benar lah.
Kini tidak sampai 1 km.
Jadi buat elunya lebih enak juga ya.
Melihat bagaimana mengembangkan master plan tourism yang lebih besar buat Raja Ampat.
Sehingga mereka bisa setting setiap strateginya sesuai yang pelatih mau gitu ya.
Menyebar pembangunan di daerah-daerah lain.
Karena posisi badan operator lebih ergonomis dan visibilitas lebih baik.
Dan lain-lain itu kan tentunya menjadi concern daripada dunia pendidikan kita.
Tapi bener bener 100% di lapangan gitu.
Endang mengatakan Lebaran tahun ini menjadi momentum untuk kembali menyemarakkan.
Kita mulai dengan ini, alat ini. Alat ini merupakan surgeon console.
Ibu Sri Mulyani kan Menteri Keuangan gitu ya, yang sangat serius gitu.
Jangan sampai naik tinggi ya.
There are a lot of good places in Indonesia.
Douglas McMaster mendirikan restoran di Inggris.
Di Citra ya? Citra, Citra. Citra. Citra.
Ia terpanggil menjadi pendongeng setelah menyaksikan penampilan berbagai tokoh seperti Pak Raden dan Kak Seto.
Atau 2,5 jam perjalanan darat dari Kota Padang.
Dengan memperhatikan rekam jejak para calon.
Dan juga pihak dokter begitu untuk memastikan bahwa pengobatannya masih tetap bisa berjalan, Pak?
Tak hanya dipakai sendiri, pakaian yang dibeli juga untuk dijual lagi.
Karena potensi keuntungan dari keputusan spekulatif itu sangat bervariasi.
Lalu juga yang ketiga itu masalah urbanisasi.
Masukan yang sangat baik dan positif kepada pemerintah dalam mengatur semua ini dan juga menjadi leader ya bagi kita semua untuk memahami lebih lanjut, lebih dalam lagi mengenai artificial intelligence.
Signature-nya kalau Korea pasti dia tampilnya romantis.
Ini adalah roti panggang yang dioleskan mentega dengan isian daging sapi patty.
Nah, ada beberapa aktivitas yang bisa dilakukan yang disarankan untuk dilakukan setidaknya selama 2 jam ke depan.
Jadi pegang korban itu tadi lah, memang kawat itu tadi.
Ya, mulai akhir Juni lalu pemerintah kota Surabaya menyediakan wisata perahu air Sungai Kalimas.
Saya tadi sudah nambah sedikit.
Kanjeng ini adalah orangnya sendiri ya.
To some university qualification. Laporan tersebut memperkirakan.
Disambungkan dengan industri baterai listrik, sehingga kita harapkan apa yang sering saya sampaikan.
Sampah ini baru dari satu wilayah saja.
Seperti orang selesai melahirkan.
Seperti jarum suntik dan glukometer.
Kalau dulunya mungkin berapa ratus tahun lalu.
Tetapi itu kembali kepada bagaimana strategi kita untuk bisa tumbuh bersama AI ini.
Namun laporan pertama dari Dewan Pasokan dan Keterjangkauan Perumahan Nasional.
Ada yang ikan air tawar maupun ikan air laut.
Jadi kita di proses pertama ini.
Melalui sistem ini, semua peserta BPJS Kesehatan akan memperoleh kualitas ruang perawatan yang relatif sama.
Sebuah unit yang didirikan pada tahun 1900.
Pesta dansa di bawah.
Untuk terus memberikan bantuan dan juga dorongan agar negara-negara anggotanya tersebut bisa terus berkembang.
Nah, setelah fit atau dinyatakan setelah kemudian kondisinya oke, serta kemudian kita lakukan tindakan penghapusan tato.
Nah, itu tidak bisa dilepaskan dari konteks pembinaan pembangunan.
Ini dia legenda basket Indonesia.
Tetapi tidak menutup kemungkinan ke depan akan muncul konsorsium-konsorsium lagi.
Baik, kalau situasi saat ini Anda sedang memiliki fasilitas pinjaman yang ditujukan untuk aset produktif.
Begitulah, Aslem baru menyadari semua yang dikatakan Yeni dan Wowon adalah tipu muslihat.
Oke, baik. Terakhir Bang Kaidar, langkah apa saja yang kemudian harus dilakukan?
Setelah itu, baru dilanjutkan oleh sang caleg untuk menjalankan ritual dan
Ini akan cukup untuk menjadi bekal memikirkan apa ini kira-kira yang akan kita lakukan di bilik suara tanggal 14 Februari nanti.
Kalau kami sendiri membuat program makanan siap saji buat 1.200 warga yang ada di dua sekolahan di dekat Rumah Sakit Eropa.
Dari kami Forkopimda untuk memastikan bahwa.
Kalau enggak seangkatan.
Artinya demokrasi itu memberikan ruang kepada itu.
Di bus double decker ini ada dua seat khusus di lantai bawah bagian depan.
Indonesia menempati peringkat kedua negara penghasil food waste.
Sensitif lah dengan apa yang kita lakukan, karena apa yang kita lakukan ini akan mempunyai dampak bukan hanya buat kita, tapi buat anak cucu kita juga ke depannya.
Atau tertarik untuk memulai membuat kertas origami?
Kalau daging kambingnya sendiri hanya dipanggang,
Ini yang kita harapkan bisa mengisi ke depan jumlah penerbangan langsung menuju Lombok.
Jadi kalau misalkan memang cari sesuatu yang beda dari Timur Tengah itu apa sih?
Barang elektronik yang dicicil itu rata-rata berwarna putih.
Artinya apa? Untuk mendapatkan foto kupu-kupu dewasa.
Itu di belakang rumah saya kan tertumpuk dengan sampah-sampah yang banyak dan bau tak sedap.
Kalau di UPH udah mendukung ya, gym ada deket.
Biasanya saya langsung mandi, siap-siap berangkat kerja, karena kalau pagi itu masih sepi jalanan.
Itu sebagai bukti bahwasanya penguat bahwasanya.
Yang memberikan keuntungan yang fix, misalnya 1% per hari, itu adalah suatu penipuan tentunya.
Kalau tim B emang lawannya tim B sekolah lain gitu.
Menyehatkan tukik agar bisa bertahan lebih lama di lautan lepas.
Puncak gelaran pesta demokrasi sudah dilakukan 14 Februari lalu.
Mulai dari situ baru biasa nembak 3 point, walaupun emang masih apa namanya jadi power forward di SMA.
Kurang lebih total totalnya gitu.
Jadi ada unsur religi, unsur paranormal.
Nanti gue kasih tiga statement.
Matching fund itu suatu skema yang sebenarnya kita mendanai tapi tidak penuh.
Sudah ditetapkan 3 orang tersangka terhadap perkara ini.
Diabetes ada diabetes tipe 1 dan tipe 2.
Air Progresif Pamjaya bagi keluarga.
Ini juga menjadi penyebab utama dari banyaknya penawaran-penawaran di Indonesia.
Untuk penyakit inflamasi usus atau inflammatory bowel disease.
Ini Lipi ya udah saya kontak orang.
Buat mereka lebih gampang diterima oleh.
Kali ini saya mencoba mengendarai sepeda motor listrik roda 3.
Semangat kalau saya sudah olahraga.
Ya, ya, itu. Tapi itu waktu itu angkatan aku udah keluar kan.
Cara untuk memelihara harapan.
Pada kesempatan kali ini Bapak Presiden, izinkan kami
Seorang anak muda yang berusia 19 tahun.
That's actually from our data recover quite fast.
Kita perlu terus lebih meningkatkan kualitas pelayanan.
Jadi urutannya Yesaya, gue baru Ronald gitu.
Kemudian teman-teman atau peserta ini mendapatkan tindakan laser atau hapus tato dengan metode laser.
Jadi controlling juga yang kita laporkan langsung ke dokter hewan yang ada di BSSC sendiri.
Kalau lanjut IBL-nya ya, saya lanjut.
Soalnya lebih suka aktivitas.
Faster, ya. When we discuss in 20.
Kenapa ya? Kenapa ya?
Iya benar. Setelah jeda lagi berarti ya.
Kasus Taat Pribadi misalnya tidak cuma korban.
Sang Ratu adalah pemimpin Inggris terlama yang pernah memerintah.
Jadi kita pernah melakukan pengukuran ya, mulai dari Januari sampai Juni pada hari ini.
Pemeriksaan bus angkutan Lebaran digelar di Terminal Insinyur Soekarno, Klaten, Jawa Tengah, Selasa siang.
Get your thoughts about your experience.
Banyak banget kan yang belum dikunjungi.
Nggak akan bisa, termasuk bank digital.
Satu fungsi saja. Dia harus menjadi.
Yang mengolah ulang limbah timah dari pabrik.
Number two, on gasolines.
Lingkungan agar lebih hijau dan sejuk. Adalah Ketua RT Dani Arwanto yang menggerakkan.
Yang saya yakini menyelesaikan masalah.
Orang lain yang mempunyai kompetensi yang diberi kesempatan.
Di sini mah ada, biar di jalan tengah jalan juga ada.
Dan juga kita juga bekerja sama dengan mitra lainnya nanti untuk mengembangkan ini lebih besar lagi mungkin di wilayah-wilayah Indonesia lainnya.
Uang yang dikeluarkan mungkin sebanding dengan hasilnya.
Karena itu kami sudah tetapkan hari ini tanggap darurat bencana.
Artinya kita tim yang preserve untuk lagu-lagu tradisional Batak.
Each week, I'll bring you an interview with policymakers, business leaders,
Memang sudah tidak ada lagi yang menggunakannya.
Sebagai salah seorang caleg, ia meminta bantuan paranormal untuk membimbingnya melakukan sejumlah amalan-amalan agar lolos ke Dewan Legislatif.
Meski studio film besutan sutradara IR disebut merugi,
Atau yang baru lalu beberapa media juga rame-rame mengangkat.
Upaya untuk melemahkan KPK telah dilancarkan dengan berbagai cara.
Sebelum jalan tol benar-benar terkoneksi, bus ini pilihan keempat.
Bahan utamanya adalah serbuk kayu yang dicampur dengan bahan bahan lain.
Namun saat ini ada Light Rail Transit atau LRT.
Kita bahas mungkin kita buka beberapa datanya. Ini ada reshuffle dalam sorotan warganet atau netizen.
Kayaknya dia bisa salah satu pemain yang bisa mewakilkan keinginan gue ya.
Sebagai informasi, roti mengandung karbohidrat.
Tih, kasih pesan-pesan dong buat teman-teman semua.
Kan kemarin tuh istri kan kayak sering bolak-balik Bandung gitu ya. Kadang di Bandung 3
Untuk rumah-rumah ini kami sedang verifikasi dan validasi.
Ini gue langsung ini aja kali dengan membuka.
Kandungan nutrisi pada bonggol jamur akan berkurang.
Nah, 4 ini menggambarkan value dari Pak Sandiaga Uno sendiri untuk bagaimana dia 4 value yang selalu dia bangun.
Kampung Laweyan memiliki luas sekitar 24 hektar.
Awam Prakoso masih terus memiliki semangat mendongeng untuk anak anak.
Buat memasak nasi, mencuci baju.
Januari sudah mulai di ground segment ya.
Nah itu pas saat final tuh gue ada, gue nonton di Pajajaran.
Meminta bantuan orang pintar dengan uang mahar.
Tapi dari sebagian besar kasus memang ketemu adenovirus.
Hari Raya Idul Adha ini selalu identik dengan masakan yang berbau daging ya.
Akibat kegiatan wisata yang tidak bertanggung jawab.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem.
Soalnya ini kak dulu Abo dilatih sama Andre Tiara sama Ahang.
Sudah ada sejak awal Desember lalu.
Bantuan luar negeri yang masuk, yang masih yang ada di jalur Gaza, yang ada di perbatasan Rafah dan memang masih dibatasi untuk masuk ke jalur Gaza.
Volume pengambilan air tanah di Jakarta pada 2018 mencapai 8 juta meter kubik.
Dipilih, dipilih, ini ada beraneka macam baju muslim untuk wanita.
Saya kira tidak ada ini karena bukan penyadapan.
Dia ada petinya, ada telurnya, kemudian juga dari rotinya sendiri.
Ada juga balapan Porsche GT.
Kita lagi fokus di Instagram kita nih, teman-teman. Kalau lihat Instagram kita kan lagi aktif banget tuh. Sehari.
Dan juga mengembangkan infrastruktur.
Ada 500 peluru yang digunakan untuk menembaki warga.
Bertiga tuh terlalu nyatu katanya.
Tapi ini yang jadi banyak pertanyaan warganet tentunya netizen.
Satuan-satuan dibutuhnya itu apa?
Secara SM punya rata-rata size yang cukup.
It's more targeted to the people, not to the commodity one. Ya. And it is.
Tapi kita sangat nyaman dengan mereka.
Seperti di perusahaan kami ini tahun 90 tutup ya begitu.
Itu kita pahami, kita ikuti, dan kita harus ikuti perkembangan ilmunya.
Sudah berapa presiden sih, Bu?
Itu pas SMP atau pas kelas berapa sih itu?
Oh, kalau paket ya itu kita lihat nanti aja lah Kak, biar seru.
Dalam satu hari bisa menjual 50 sampai 100 porsi lontong kupang.
Penerapan kebijakan konservasi perairan di Indonesia, mungkin bisa dielaborasi, Pak?
Bisa menggantikan 40% dari pekerjaan.
Anda ingin menghubungi kami, maka nomor langsungnya adalah 0294303135 atau nomor yang lain 03.
Karena dianggap sebagai menteri segala bidang.
Nah, kalau lagi jalan-jalan ke pasar maupun juga swalayan,
Ataupun sebaiknya dilakukan pemerintah setelah hari ini memastikan bahwa
Namun rasa kantuk berlebih tentu mengganggu aktivitas.
Tapi begitu main nggak bisa juga.
Menghitung nilai sumber dayanya berapa.
Dan untuk pergi ke sana kan tidak seperti kalau kita pergi ke hutan.
Tapi dibandingkan COVID secara keseluruhan jumlahnya masih relatif kecil.
Tapi kemarin Noval kurang baik tapi tetap dimainin gitu.
Makanya Pak Menteri menerapkan yang namanya program Bulan Cinta Laut, mungkin pernah mendengar juga.
Dan untuk sore hari biasanya ada pembersihan lingkungan sekitar, baik itu menyapu ataupun.
mungkin lagi itu jadi peringon patrick pringgo

Baginya, kondisi kendaraan yang bagus menjadi faktor utama untuk diperhatikan sebelum melakukan perjalanan jauh.
Nah, dimakan penyu, ikan, mungkus.
Dalam pandangan dosen ilmu sejarah Universitas Gadjah Mada,
Atau dilakukan sendiri-sendiri, tergantung kondisi kulit kepala.
Pabriknya justru berbahan bakar pelumas bekas.
Menyapa Wawan melalui doa.
Nah, itu tuh awal awal gue tuh gak masuk masuk tiga pointnya.
Enggak sih. Iya sih biasanya tuh kalau misalnya siswa baru gitu kan, baru masuk tuh biasanya yang apply gitu bisa banyak banget sih.
Yang berpikir bahwa wah, kita mau menolak bicara soal Palestina.
Kita menunggu instruksi Mendagri ya.
Jadi ada perbincangan ini sekarang.
Karena penularan sebagian besar daripada virus hepatitis ini adalah melalui makanan atau kita sebut sebagai foodborne.
Menyambut masa libur Lebaran, pengelola lokasi wisata menyiapkan berbagai atraksi.
Dengan meninggalnya tiga anak ini, yang satu probable adenovirus, yang dua masih dalam penelitian begitu ya.
Ketika Belanda menjajah Semarang. Nah,
Setuju apa nggak setuju UPH bakalan merebut juara 5 next.
Ki Ageng Henis sangat berperan dalam perkembangan batik di Kampung Laweyan.
Nah ini ngomongin ini berarti lu SMP tuh di mana, Den? Dari masih di sekolah lu yang lama atau gimana? Halo?
Nah, penyakit monkeypox ini memang menular seperti cacar pada umumnya.
Keunggulan yang pertama tentunya manis.

Markets. But I'm also very interested in this Mandiri Spending Index that you mentioned. So.
Mas Richard ini masih ada di Hanoi, Vietnam. Belum pulang berarti.
Jadi izinkan kami mengapresiasi.
Ini film yang bisa dibilang bahwa sangat relate kepada kita semua.
Kan kayak wah gila enak banget dia, gampang banget dia juara. Tapi kan kita nggak tahu proses-prosesnya.
Warung kopi didirikan Omar Karim Prawiranegara bersama beberapa temannya.
Untuk bisa masuk melihat Galeri Lokananta, pengunjung dikenakan tarif sebesar Rp25.000.
Dari Konservasi Indonesia sendiri.
Memanfaatkan berbagai perangkat, ia mampu menciptakan konten untuk disebarkan ke berbagai sekolah dan melalui akun media sosialnya.
Salah satunya dengan menghadirkan layanan mewah alias premium.
Sebetulnya yang utama memang adalah acara ulang tahun, Bu. Jadi kami memang selalu setiap Februari mengadakan acara ulang tahun.
Revitalisasi pipa merupakan salah satu opsi yang diambil untuk mengurangi NRW.
Satu bentuk penganiayaan di masa kanak-kanak.
Bisa dibantu dan digantikan oleh AI sekalipun ya.
Tapi membiayai, Mendanai sebuah film. Oh iya, mendanai.
Jadi program ini tuh salah satu cara di mana kita benar-benar melihat bagaimana menjaga laut dan juga membentuk tadi ekonomi yang positif.
Kemudian digoreng hingga garing.
Apa ya, kayak pengen ngasih ilmu-ilmu saya pas selama di basket ini.
Mereka menghadirkan superhero seperti Iron Man, Captain America, dan Thor.
Ini upayanya yang akan dilakukan terhadap korban yang mengalami luka serta yang mengalami trauma.
Harus ada sekolahnya jadi nggak bisa gitu kan ya? Iya.
Gyoza selalu disantap dengan cocolan kecap asin.
Oh, itu berarti orang Filipina asli itu orang?
Saya melihat secara umum dari rapat dengar pendapat Komisi 3 dengan Kapolri kemarin.
Saya mengakhiri perjalanan menjelajah jejak Islam.
Kapal milik TNI Angkatan Laut ke Mesir.
Ya, kemudian satu lagi apa? Kelelahan dari operatornya juga patut dipertimbangkan, dok.
Halo, selamat malam Kak Gisel.
Ya, sudah dilihat signifikansinya bahwa brand Wonderful Indonesia ini sudah terangkat secara signifikan.
Bisa juga saya kirim datanya online ke sana.
Prepare, udah prepare. Prepare. Iya.
Minimal tidak harus menjadi pengusaha di bidang fashion.
Pokoknya latihan 3 jam tuh gak ada yang gak capek.
Anggota daripada asosiasi itu mengikatkan diri atau menuju ke tarif maksimal sebagaimana ditetapkan oleh fintech ini yang kita duga.
Yang nanti akan memberikan lagu Merepih Alam.
Jadi film ini bagi saya ini bisa mengenalkan ke seluruh daerah Indonesia.
A lot better than walking because it's too humid and better for the environment than cars.
Maksudnya pelatih Indo kan yang tiba tiba nanya ayat pas hari Minggu kan.
Traffic jam in several areas could happen ya.
Nah, ketika diterapkan dia jadi multiplex, itu kan saling melekat satu sama lain. Ini ya? Iya.
Bagaimana kita semua masyarakat.
Orang tua lo profesor, lo kuliah aja gak tamat kan bikin malu.
Koleksi Korea atau mungkin koleksi Cina.
Ya, mungkin ini Pak Menteri ini kan sebagai pengguna atau kuasa.
Juru bicara perumahan oposisi Michael Sukkar mengatakan laporan tersebut membuktikan.
Jadi kalau misalnya yang penting kalau misalnya ada ujian atau apa nanti lu susulan lagi tetap.
Masih belum ada yang bisa memberikan pernyataan seperti apa.
Milenial itu kan pengennya yang teknologi, yang spot foto.
Potensi pembiaran akan posisi Kaesang sebagai anak dari Presiden Jokowi. Ini sepertinya publik.
Jadi kami buka setiap hari.
Apa ya, selalu berbeda pendapat sih sama anak-anak yang
Cuman kalau 3 bulan berturut-turut ya terpaksa kami putus.
Jika ditemukan spesies yang belum ada di Taman Kupu-Kupu Gita Persada,
Tapi kalau berwarna di teknologi atau mesin yang kita miliki sekarang ini bisa 10 sampai belasan kali.
Jadi kalau misalnya izin, mm-mm. Agak susah keluar gitu.
Kami barusan melakukan dialog ya, koordinasi dengan Apindo.
Mayoritas nelayan ini sudah menjadi pencari kupang selama belasan tahun.
Tempat-tempat yang punya wisatawan atau penonton potensial.
Kita lihat juga seperti di layar ini.
Hingga saat ini Ngeri-Ngeri Sedap hanya tercatat sebagai penerima 5 nominasi Festival Film Bandung 2022.
Jadi kalau bisa semua dirangkul gitu.
Keluarga, biasanya keluarga dan anak-anaknya.
Bagaimana sejak awal Kompolnas menyuarakan tentang kasus ini?
Utara. Salah satu sisi gang dengan lebar.
Belum lagi skala ekonomi, begitu disapu oleh bank aja ya.
Kalau ada perumpamaan tak kenal maka tak sayang.
Plate itu didukung oleh bukti saksi atau bukti dokumen. Jadi ada persesuaian antara keterangan.
Hal gaib atau supernatural itu dalam bidang kesehatan.
Misalnya teman-teman mungkin nggak membawa nama bandnya ya, tapi lebih ke arah Paguyuban juga ya beli ya, berarti ya.
Dari awal tuh sama Kak Amran. Iya. Coach Inal.
Jadi saya sangat mengucap syukur.
Semua udah balik ke rumahnya masing-masing.
Mookervart berada di wilayah Cengkareng,
Industri fashion muslim di Indonesia atau apa pun ya, fashion secara general itu berkelanjutan, sustainability, artinya regenerasi juga gitu.
Itu berarti juga jadi apa namanya sorotan besar gitu ya.
Berhubung saat ini lokasi Puskesmas Kecamatan Mampang itu berada di area perumahan.
Nah, secara umum jalan menuju itu ada dua.
Baca Pres Ganjar Pranowo yang dikenal senang meluangkan waktunya menyinggahi tempat makan di pinggir jalan.
Cethosia hypsea atau kupu-kupu renda batik.
Ibu kota ini sudah banyak berubah.
Coke kan main hampir sepanjang laga ya.
Bapak Mendagri, Panglima TNI.
Ya usia lah kayaknya mah, darah tinggi gitu.
Tambah kayak down juga kayak.
Kira-kira dari tetangga-tetangga sekitar siapa nih yang mau diajak?
Presiden RI Joko Widodo pernah menyatakan pada 2020.
Buangnya kita jadikan motor listrik, di mana semua crankshaft, terusan piston, segala macam di ruang bakarnya kita lepas semua, kita ganti BLDC atau dinamo.
Total terdapat 50 armada bus antar kota antar provinsi atau AKAP yang diperiksa petugas.
Alarmnya tidak akan bunyi karena mereka yang sendiri yang melakukan kesalahan itu sendiri, seperti itu.
Bahwa anggota kelompok tersebut adalah pegawai negeri.
Konsep ini mulai diperkenalkan sejak 2016 oleh Asosiasi Nirlaba Food for Soul di Italia.
Kemudian di belakangnya ditambahkan penawaran-penawaran investasi.
Tapi tahun ini semakin berat aja kayaknya Ramadan di rumah aja nih.
Merasa program yang diinisiasi Britania Sari sangat bermanfaat dan tepat sasaran.
Maksud saya setelah ditinggalkan.
Selain kain tenun Tanimbar, Welly dan kelompoknya juga memproduksi kain motif lain seperti ayam jago dan kelapa raja dari Kabupaten Seram bagian timur.
Yaitu Desa Balongdowo dan Desa Balonggabus.
Jadi Bappenas itu pernah menghitung alokasi untuk biodiversity di Indonesia itu.
Jadi izinkan pada kesempatan kali ini.
Untuk bagaimana ke depannya di masa tenang ini.
Tapi berasa mahal banget ya makan ikan salmon.
Fatality rate di Indonesia yang lumayan tinggi kalau dibandingkan dengan negara-negara lain yang juga terkena hepatitis akut begitu ya.
Ribu, paling kecil 40.000.
Kepada anggotanya terkait dengan penentuan komponen pinjaman kepada konsumen.
Dan atau mereka yang memang mempunyai kapasitas untuk itu.
Menurut gue bukan lebih ke overconfidence, tapi menurut gue Widhi ngeliat.
Bahwa hal yang utama adalah.
Di bengkel motor Al-Kahfi SMK Bakti Kudus, Jawa Tengah inilah motor konvensional Matic dengan penggerak berbahan bakar BBM.
Ya, mengenai penyalahgunaan data pribadi ini.
Semua orang sangat mengapresiasi filmmaker dari Indonesia.
Ini tampilannya kupang ketika baru datang dari pengepul.
Artinya perwakilan dari anak muda.
Pemeriksaan digelar Polres dan Dinas Perhubungan Klaten.
Lahan kosong yang dibiarkan begitu saja menjadi tempat pembuangan sampah.
Pakai kuas lembut ditaruh di daun yang paling muda.
Pada tanggal 5 Januari sudah naik jadi 90 ribu.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kalau yang putih ini tadi saya rasanya cobain kayak ada putih telur, kemudian ada gurihnya, Pak. Sama ini.
Bersama keluarga korban pelanggaran HAM berat.
Dalam waktu cepat agar tetap mengecek kepada kontak center dari entitas yang dinyatakan atau diduplikasi tersebut.
Biasalah Jakarta gitu gimana kan.
Dia sakti, dia mampu mengobati orang, mampu mencarikan jodoh, itu dipadu semua tuh.
Setelah berkunjung ke Masjid Cut Mutia.
Pemerintah Queensland telah menunjuk seorang komisaris.
Oke, saya mau tanya ya ke Prof Chandra ya.
Sehingga mereka juga tidak cepat masuk ke investasi legal ini.
Yang sebelumnya dapat langsung ke arah Tanah Abang dan Angke.
Artinya AI yang memang bisa dijelaskan kenapa dia memberikan sebuah jawaban gitu.
Tapi tentu semua berjalan dengan waktu dan berharap tidak berlarut-larut ya Pak untuk proses penanganan hukumnya.
Yang pertama dari andik.20_.
Jadi waktu itu awalnya tuh udah ditawarin di Ciputra kan.
Jadi dia dulu tuh kayak nekenin kayak kamu tinggi juga harus bisa nembak.
Meski namanya pusat grosir, para pembeli juga bisa membeli eceran atau satuan.
Anti mainstream. Iya, jarang juga ya. Anti mainstream masuk si Vincent anti mainstream olahraganya.
Yang memang diproduksi oleh Zaman Studio.
Untuk kemudian kalau ada kasus kuning bisa segera dilakukan penyelidikan epidemiologi.
Dan Dimas Anggara, salah satu pemeran film Inang.
Namun pada Senin pagi atau hari ketiga setelah perubahan rute,
When we talk about the index below 100.
Otomatis karena masih bisa tercukupi yang pertama.
Nah, ngomong-ngomong soal jamur, ternyata banyak loh manfaatnya untuk kesehatan.

Memang di MT1 ini ada seperti itu.
Kesibukan nsa gimana nih di mes?
Lalu apa itu penyakit cacar monyet?
Sakit punggung, panas dingin, hilang nafsu makan, muncul ruam atau bintil, dan juga nyeri otot.
Dengan mengandalkan dua sumber daya listrik untuk satu rumah.
Mungkin karena kompetitif juga kali bu di sana kan, jadi kayak dia harus cepat juga ngejarnya.
Seperti apa? Itu juga yang dilihat oleh KKP tidak, Pak Firda, terkait dengan challenge yang paling, tantangan yang paling berat gitu, yang paling besar?
Bila memang pekerjaan itu sudah merupakan pekerjaan yang.
Mungkin nggak akan selesai di seumur hidup kita.
Sebenarnya, ada yang menyarankan untuk melakukan ritual yang lebih ekstrim.
Cuman tuh yang jaga si ini ya.
Bukan hanya berbicara mengenai motif atau bukan hanya berbicara mengenai warna.
Jadi memang harus pastiin kondisi mobil harus bagus.
Own cars, motorcycles. Yeah.
Jadi guntingan itu akan lebih banyak bermain di layer di bagian samping.
Di Sydney. Perdana Menteri Anthony Albanese mengutuk kelompok tersebut pada hari Sabtu.
Dan kita akan mencari skenario yang terbaik tentunya bagaimana kemudian di sisi lain bahwa hak untuk mendapatkan layanan yang lebih baik.
Jadi emang gampang gampang sih kalau misalnya mau nyari pelatih private di situ.
Oke, lagunya kira-kira begini, Ibu.
Ade belum masih SMA sekarang.
Yang menarik, Sutari dan tim BSTC tahun ini berhasil menyelamatkan telur penyu pipih dan indukannya yang terkenal langka di Indonesia.
Untuk menghindari kenaikan kadar gula serta garam di dalam tubuh.
Dengan para pemainnya yang bisa mengalami momen seperti ini.
Means there's not recovery yet.
Jadi latihan syuting syuting main main gitu doang sih.
Selain itu kalau bisa dan disarankan juga memang makan makanan olahan daging.
Because of spending, people start to going to Bali. Maybe.
Kemudian juga kurangi mobilitas, gunakan masker, jaga jarak dengan yang lain, kemudian hindari keramanan dan kerumunan.
Terima kasih sudah berkenan hadir.
Emang awalnya emang pengen jadi pemain basket di Cirebon atau gimana?
Nah ini tapi lu masih boleh ini gak?
Dan itu harus certified, nggak sembarangan. Iya.
Kemudian tracing dilakukan sampai 36 orang kasus probable begitu ya.
Penyediaan pakan burung juga dilakukan secara mandiri dengan beternak jangkrik dan kroto atau telur semut merah.
Good morning. Daripada bosan di rumah aja menghabiskan waktu akhir pekan,
Apakah nanti ini akan berpengaruh kepada hubungan mungkin geopolitik dengan negara negara lain?
Tentunya kita fokus ke area-area yang memiliki terumbu karang yang penting gitu ya.
Kelompok yang diinisiasi oleh seorang nelayan bernama Sutari ini fokus menyelamatkan penyu dari kepunahan secara swadaya sejak tahun 2009.
Now. Yeah. I would love to share it to all Katadata.
Hasilnya, semua sopir bus dinyatakan negatif dari obat-obatan terlarang.
Jadi kayak one on one gampang lewat gitu.
Sebenarnya bukan karena menolak 100%.
Gading Muda di itu, di Puri kan dia.
Itu adalah permintaan maaf secara institusional Kapolri kepada masyarakat.
Didukung oleh ilmu pengetahuan yang dimiliki Herawati.
Kalau yang datang ke Sony sendiri, biasanya kan kalau salon gitu ya, perawatan kecantikan atau perawatan rambut.
Tapi di sisi lain juga kita melihat bahwa proses proses untuk menegakkan aturan kampanye yang tegak.
Terjadinya tindakan bersama atau persesuaian terkait dengan penetapan tarif.
Setiap kemasan berisi 8 hingga 10 cabai.
Itu kan kalau misalnya lu nggak operasi kan nggak apa-apa ya.
Setiap hari tempat ini menggiling 20-30 kg jamur.
Karena itulah, kemandirian penggunaan energi listrik sebenarnya sudah dilakukan warga setempat bahkan sebelum PLTMH ada.
Coba kira-kira ya kalau kita bicara mengenai potensi dari yang negatif.
Dan kemudian bahkan sejumlah besar dari mereka juga telah memisahkan diri dari Persemakmuran.
Dan ini kalau saya lihat dari titik-titik awal.
Can't help but maybe I want.
Oke, nah kalau dia tidak lolos screening gitu, apa ada treatment khusus Pak yang disarankan untuk supaya bisa lolos screening untuk tes berikutnya gitu?
Kenapa kita harus melestarikan laut Indonesia?
Kalau saja masih ada kekuatan, kekuatan apa namanya,
And the recovery of Bali will be fast. That. Yeah.
Oleh karena itu salah satu yang menjadi dasar daripada mengapa kemudian ada penerapan kelas rawat inap standar ini adalah.
Kalau dari aku sih tekstur ya.
Pendapat gitu sama orang tua.
Nah, kalau berbicara tentang lagu tradisional.
Pak, ini kan lagi Lebaran nih ya Pak ya, ini tentu omset meningkat ya Pak ya.
Baru pada 2015, sistem PLTMH diperbaiki dan kualitasnya ditingkatkan melalui hibah dari Dinas ESDM Provinsi Jawa Tengah.
Harga kedelai saat ini naik hingga 20% lebih.
When we think of education, we think.
Kadar imunitas juga terjadi pada mereka yang mendapatkan booster.
Jadi mencari petunjuk itu enaknya emang di titik jam 12 malam ke atas sampai 2.30 pagi. Gitu.
Rata-ratanya adalah 0,5 hingga 1 cm per tahun.
Maka dianjurkan untuk mengatur gaya hidup.
Iqbal juga bertanggung jawab menjaga suhu bak penetasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang kedua adalah kemampuan kita untuk mengorganisir data.
Jadi tarif yang ditetapkan dalam pedoman perilaku itu beberapa penyedia dari sekian banyak itu kita menemukan ada perilaku yang sama.
Rumahnya di komplek deket rumah gue sini.
Buang polusi di mana-mana itu antara lain kan.
Jadi keanekaragamannya memang harus tinggi.
Sekolah, tapi dinas pendidikan juga kalau bisa terlibat gitu ya.
Dari Musdalifah menuju Mina.
Kami pun kembali dimanjakan dengan pemandangan indah.
Ketemu, jangan kan lihat apa namanya pemain Singapura sekarang udah gede banget.
Pemain kita itu males disuruh latihan fundamental.
Tapi kelihatannya pemahaman kita tentang politik identitas.
Baik, terima kasih banyak Pak Hamam ini sangat mencerahkan.
Ini kan disiapkan banyak nih Pak, ada 200 tempat tidur.
Dan kami ingatkan kembali bahwa dialog ini.
Britania Sari memulai gerakan menanam di pekarangan rumah secara mandiri.
Yang nggak tinggal di Surabaya.
Berkeliling wilayah dan menemukan beragam situasi membuat Kak Awam semakin yakin.
Layaknya organ lain, mata juga bisa mengalami gangguan.
Acquire before they so that they can grow as a companies. If you look at the newcomer, right, the majority of them actually.
Jadi ini yang bagian dari produksinya adalah bagaimana kita memobilisasi atau crowdsourcing.
Dan teks font Piala Dunia U17 dari FIFA karena berkaitan dengan lisensi resmi.
Latihannya kayak agility gitu-gitu sih biasanya.
Lalu mereka berpikir, ah kenapa nggak saya coba kan gitu ya.
Ikatan Pengusaha Otobus Muda Indonesia IPOMI mencatat dalam 2 tahun terakhir,
Malam para pemirsa semuanya.
Yakni Setiabudi, Mampang, Jatinegara,
Dan setelah saya kenali, saya juga studi banding ke negara-negara lain, utamanya ke Bogota.
Herawati harus berupaya memperbaiki lahan dengan menanam pakan yang disenangi ulat ataupun kupu-kupu.
Seneng kan? Enggak. Aku malah tambah dimusuhin.
Caranya adalah dengan memberikan makanan-makanan yang sehat kepada mereka.
Nah, bagaimana kemudian ini ke depannya tidak akan menjadi hambatan lagi?
Belum tentu muat, Cen. Belum tentu muat ke gue.
Menurutnya, hanya standarnya yang disederhanakan dengan peningkatan kualitas yang disamakan untuk semua layanan.
Dan kemudian situasi itu memang berkali-kali dia hadapi.
Yang harus diwaspadai dengan adanya AI ini yang merambah ke seluruh bagian dari kehidupan kita.
Bukan menggunakan jaring yang menangkap ikan dalam jumlah banyak sekaligus.
Untuk lagi-lagi bekerja sama ya.
Terutama pada anggota keluarga lain yang mungkin bukan anak-anak yang juga menderita kasus demam kuning ini.
Di mana 80% adalah penyuka musik dangdut.
Dan ya dalam banyak aspek kehidupan kita sebenarnya kan gitu.
Jadi itu yang akan kita pastikan tercapai sampai tahun depan.
Where the money is made. What do you think?
Kita melihat ada kampanye empat jari misalnya ya.
Tetap membayar Budiman, tapi tidak terbayarkan karena apa? Kita dengan alasan air PAM itu sendiri.
Selain potensi banjir, longsor, termasuk gempa bumi ya yang akan ditelanda oleh Indonesia pada saat ini.
Oleh karena juga gangguan-gangguan tadi juga sama.
Harus ada keterlibatan kemudian sinergi dari berbagai macam stakeholder, masyarakat juga tentunya.
Setelah sahur dan azan telah berkumandang, bagi umat muslim dapat melakukan ibadah terlebih dahulu, yakni sholat subuh dan berzikir.
Bapak Presiden, kami menyampaikan apresiasi.
Hingga jenazah Wawan disemayamkan.
Ini dia, nasi gandul yang sudah berdiri sejak tahun 1900.
Kalau misalnya kerja misalnya di tengah Bandung, di kota misalnya.
Karena orang US itu sudah biasa lihat apa? Lihat itu loh makanan kiloan itu.
Mereka rencananya akan menjadi band yang pertama rekaman di studio Lokananta yang baru.
Makanya kemudian kita sebut sebagai hepatitis akut berat.
Nah, dengan mungkin kalau gue ngerasa dengan baik lagi ke overconfidence.
Jadi keistimewaan Chrisye ini apa?
Untuk mencapai capaian tersebut, apalagi memenuhi target tersebut kan butuh dukungan.
Sarapan dengan roti ini bisa menjadi salah satu pilihan yang simpel dan tidak menguras waktu ya.
Mengingat jarak jaringan listrik PLN terdekat dengan kampung.
Martinus, dosen di Fakultas Teknik Universitas Lampung mengaku.
Ketika WHO sudah menetapkan kasus hepatitis ini sebagai KLB, kejadian luar biasa.
Lebih banyak tentunya ya, karena memang ini program yang kedua.
Gimana sih jeruk ini bisa menopang ekonomi di Desa Sejiram?
Salah satunya anggur yang dinilai bisa tumbuh di cuaca yang
Bagi yang rusaknya sangat ringan.
Kita tunggu jumlahnya cukup banyak baru kita dapat angka epidemiologis yang lebih jelas lagi.
Dalam razia ini, petugas menemukan 10 bus dengan kondisi ban sudah tipis hingga kotak P3K yang kurang lengkap.
Membuat orang panik tanpa perlu.
Laut itu adalah sumber daya protein buat kita.
Actually got started with EduBeyond back when I was in high school.
Pas kemarin seri Kediri dia ada bilang gitu kan.
Caleg yang sudah menghubungi saya itu sudah hampir 7 dah.
Nah, sementara kenapa Pak Yakut itu cukup ramai gitu?
Itu yang kemudian akan kita tingkatkan yang namanya dengan neraca sumber daya laut atau ocean accounting.
Saya sudah mempersiapkan diri ini bertopang dagu.
Tapi kendalanya adalah usahanya itu yang belum bisa diinvestasikan.
Dan kita tahu sebenarnya sebagian besar dari penyakit hepatitis ini ditularkan melalui
Di gor mana gitu maksudnya di sananya?
Dalam rangkaian safari politiknya di Jawa Timur,
Sejumlah negara menggunakan tecovirimat sebagai cara pengobat cacar monyet.
Kita terakhir itu kemarin episode siapa ya, Chen?
Sosialisasi yang dilakukan melalui konten politik yang telah bermunculan saat ini dapat memberikan pendidikan terkait politik bagi publik.
Jadi memang masih banyak.
Satu dua, satu ada yang satu bulan, satu bulan gitu, Mas.
Wah, kami bertiga tak berhenti berteriak melepaskan ketegangan.
jadi mereka tidak bisa menjadi nomor satu di kategori itu
Tapi Pak Menteri itu sebagai kuasa pengguna anggaran, ya dia yang menentukan.
Manhattan juga menjadi destinasi wisata yang tidak dilewatkan para turis mancanegara.
Tapi kita punya jalinan cerita drama yang akan kita sampaikan ke penonton.
Ya, tentunya pertama dan utama kita semua turut merasakan rasa duka cita yang sangat mendalam.
Atau persoalan latar belakang pelanggaran hak asasi manusia Pak calon presiden nomor 2.
Juan di kuarter dua kuarter awal itu kayak gak bisa ada yang ngehentiin tuh.
di awal itu sebetulnya mempengaruhi keseluruhan durasi dari fasilitas pinjaman itu jadi itu mempengaruhi keseluruhan durasi dari fasilitas pinjaman ini
Jadi untuk tahun ini sepertinya entah kenapa sedang ada peningkatan jumlah kasus.
Kalau Kak Gisel sendiri risetnya berapa lama?
Jadi menurut saya penting sekali anak muda udah mulai aware.
Suara, lokasi, dan kamera.
Itu baru mulai paling 4 bulanan ya?
Cukup membayar Rp10.000, saya langsung diberi selimut untuk masuk ke bilik istirahat yang sudah ditentukan.
Ya, emang waktu kecil makannya gila sih emang kita.
Siapa sih yang paling menunjang naiknya performa A?
Ya mereka yang kerja di kantor ya beruntung dapatnya di AC.
Dari caleg-caleg ini untuk disebar ke warga.
Kalau gue lihat posternya Fatih kan di umur yang masih.
Ditawarin lah sama Kak Amran dulu kan, ayo mau ikut latihan IBL nggak gitu kan.
Kita inginnya juga memang membangun ini lebih besar lagi gitu ya.
Kampung, right? You went back Indonesia.
Hal ini karena protein pada daging dapat membentuk nitrosamin.
Prof Chandra, apakah kemudian kasus hepatitis akut ini memang karena adanya infeksi ataupun mutasi dari COVID-19?
Aldi, ya Yuda juga kemarin.
Sehingga saya berpikir bagaimana menghadirkan internet di desa.
Ada beberapa desa di wilayah ini yang sebagian besar warganya nelayan Kupang.
Enggak, Transjakarta itu kan.
Area tersebut dinyatakan masih bersih dan alami.
Jadi memang persaingan itu di sana emang berat sih.
Sebuah kelas keterampilan digital gratis.
Kami ingin mengetahui Mas Fikri, saat ini berapa cadangan makanan yang masih ada dan kira-kira masih cukup dan aman untuk bertahan berapa lama lagi?
Berapa lama harus mendalami karakter Bergas ini?
Dan karena masyarakat internasional pada umumnya melihat beliau sebagai sosok.
Ada peningkatan pengunjung yang cukup signifikan pada hari H Idul Fitri tahun ini.
Kita membuat kayak seperti dapur.
Di sini setelah akses dari perut pasien dipasang, kemudian ini robotik akan disambungkan atau yang disebut proses docking.
Masa transisi dari pemerintahan Orde Baru ke reformasi ini kan amat berat kita lah ya.
Sampai dia nangis, Bu Chandra tuh.
Umurnya masih 23 tapi kelihatannya tua banget.
Dengan memverifikasi setiap konten yang diterima.
Padahal kita tahu pasar Amerika itu gede banget.
Atau air bersih yang bocor perlu ditelusuri. Petugas Pamjaya menggunakan leak noise correlator, peralatan untuk mendeteksi titik kebocoran pipa di dalam tanah. Yang ini nih. Peralatan
Meta juga berhasil memperoleh berbagai proyek di luar aktivitasnya di Kampung Dongeng Indonesia.
Banyak yang belum berbentuk badan hukum atau badan usaha.
Tenaga kesehatan begitu ya. Ya, seperti yang tadi saya sampaikan, AI adalah tools ya, perangkat yang bisa mengaugmentasi kemampuan manusia.
Mereka datang registrasi, kita screening.
Investasi menjadi salah satu solusi.
Caranya adalah pertama, memastikan aset yang kita beli atau modal yang kita tanamkan itu di aset-aset produktif yang memang kita pahami.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta baru-baru ini membangun 3 unit generator oksigen di Komplek Balai Pengembangan Teknologi Tepat Guna BPTTG DIY.
Praktek-praktek budidaya rumput laut yang ramah terumbu karang.
Dibanding pemain asing sebelumnya.
Dan sirkuit yang sangat baik dari segi trek panjangnya.
Untuk menghemat biaya pemasaran atau promosi di media sosial.
Resto ini sudah tersaji semuanya di depan meja saya. Dan ini bisa menjadi referensi ataupun alternatif untuk Anda yang mungkin bosan berbuka puasa dengan yang itu-itu aja. Kuliner Timur Tengah.
Yang dimasukkan sebagai disease outbreak news oleh WHO.
Anak anak Bandung harusnya sih udah familiar lah ya Bu.
Di Jakarta mencapai 20.000.
Kalau COVID ini, Omikron ini kena pada orang yang lebih tua, lansia atau komorbid, maka belum tentu juga gejalanya ringan.
Tapi kemudian ada deal di belakang.
Terus nanti waktu dipanen, jadinya kan karangnya rusak seperti itu.
Kalau dia nyanyi rasanya harus suaranya seperti apa, kayak gitu sih.
Istrinya yang disuruh nyalon.
Terus lu pas lagi ke Jonas itu posisi lu kalau lu inget balik itu lu istilahnya udah bisa apa sih?
Begitu juga kepada apotek kita minta untuk tidak menjual dulu obat obat itu sementara.
Kalau per bulan, kalau saya itu hampir 7 juta, 8 juta per bulan, Mas.
Sebenarnya dulu pernah kejadian rusak karena sambaran petir juga, Pak.
15 menit mengelilingi Museum Pendidikan, perjalanan wisata perahu sungai pun dilanjutkan hingga kembali ke start awal.
Partai Golkar. Anaknya.
Petugas gabungan akan membersihkan sejumlah ruas jalan dari alat peraga kampanye.
Pas itu kan kita menang di si Mike Glover aja ya. Mike Glover. Nah, dia.

Untuk kemudian dipilah untuk dibawa entah itu ke kelurahan.
Tapi jangan sampai udah datang jari-jarinya udah bengkok-bengkok.
Itu terjadi peningkatan kasus hepatitis A di perbatasan Pacitan dan Trenggalek dan dalam waktu beberapa minggu kemudian akhirnya subsided ya, bisa selesai.
Itu terkait dengan komisioner di Kompolnas yang kemarin sempat menjadi isu ramai.
Yang melanggar bukan hanya pelanggan rumah tangga, tetapi juga korporasi.
Kayak misalnya anak anak pemain lokalnya tuh jelek.
Satgasus ini kan adalah faksi tersendiri di internal kepolisian.
Pokoknya tiap hari Senin sampai Jumat tuh udah latihannya.
Bagaimana kemudian KI sendiri, Konservasi Indonesia, Mbak Mei, bisa secara konsisten gitu ya.
Wakil Presiden nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka meminta agar seluruh rakyat Indonesia tetap bersatu apa pun hasil Pilpres tahun depan.
Itu fiber optik tarik rumah.
Menurut Dr. Rio, bintitan tidak berbahaya secara medis.
Ya, syaratnya sebetulnya mau fintech itu kan aplikasi kan.
Terasa guncangan gempa yang cukup kuat begitu sehingga menyebabkan beberapa
Benar nih gamesnya setuju nggak setuju, Der.
Terus latihan setiap latihan juga dikit-dikit mulu. Oh, oke.
Menurut Nur Rohman, memang pernah ada pemasangan pipa air di sebagian daerahnya pada awal tahun 2000-an.
Melalui sambungan daring kita tergabung bersama Ibu Fepti Febriani.
Dulu kan berapa kali sempet naik pesawat nggak kebagian emergency exit, aduh tersiksa.
Salah satu pelaku UKM produsen souvenir Piala Dunia U17 di Surabaya mengaku.
Oh, gue gini aja udah oke gitu.
Jadi memang dietilen glikol dan etilen glikol ini adalah zat yang berbahaya ya, yang mengandung suatu zat yang dapat menyebabkan intoksikasi.
Kalau lu di sana juga mungkin masih di Kertajaya kali main ya?
Foreigners coming back to Indonesia. Iya.
Mekanisme transparansi dan akuntabilitas.
Gak macet tuh berarti tuh.
Itu saya menangis saat itu juga, saya mengatakan, wah, Dokter Mirari lah yang
Karena adrenalin kita itu kadang-kadang benar-benar terstimulir gitu oleh sesuatu yang film gitu ya, apa pun untuk usianya itu sudah ada.
Tapi lawannya kan kagak tahu juga ya lawan.
Melakukan penyelidikan, ada nama-nama.
Menegakkan kasusnya Mas Wawan ini seperti apa?
Air dari pipa Pamjaya tidak ada.
Terkait dengan ini ya, kenapa orang ada yang masih percaya tadi ya.
Kali ini terjadi di Desa Balun, Kecamatan Wanayasa, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Bagaimana yang dilakukan masyarakat juga begitu ya untuk menghadapi ini?
Nah, digratiskan, jadi pada jam belajar, jam 7 sampai jam 11 itu internet digratiskan.
Dan dia yang bisa menentukan apa namanya.
Seperti ketersediaan toilet, musola, dan ini nanti akan kita lengkapi.
Karena memang apa namanya ideologi komunis yang dulu sangat menolak hal ini sudah tidak ada gitu.
Payment kan Pas. Oke, itu yang harus dilihat peluangnya.
Tapi masih spiritnya spirit kayak kamu.
Kepada para kabinet, anggota kabinet yang baru.
Pensiun basketnya itu maksudnya nggak main basket sama sekali atau karir basketnya?
Ya, ini kembali kepada konsistensi Kapolri sendiri.
Maksudnya kalau emang dia gitu ya mau ngomong apa, ini kan force major kan jatuhnya kan.
Sedangkan air sumur pun payau.
Di samping itu juga perlu diwaspadai bahwa penawaran-penawaran investasi legal dengan mencatut nama-nama perusahaan-perusahaan legal ini.
Paling kita, mereka tuh udah pasti jago, udah jago.
Banyak yang diberikan sebagai barter.
Dalam rangka memperingati HUT RI ke-76, puluhan warga Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang,
Lu udah mau kepikiran udahan atau pengen nerusin?
Assalamualaikum, salam sehat selalu Ibu Fepti.
Bersama sang anak, Migdad Prakoso, Kak Awam berupaya mencari cara agar tetap bisa mendongeng.
Menang dalam Pilkada 2020 menyisihkan dua paslon kompetitornya.
Seperti aset-aset yang berupa barang.
Kini harus transit terlebih dahulu ke Stasiun Manggarai.
Tapi ada SGPT, SGOT, kemudian ada mungkin tanda-tanda inflamasi liver dan lain sebagainya.
Mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kita semua.
Tadi kalau gue denger denger lu juga sepak bola dulu ya katanya ya?
Udahlah, ini dibanding kita ngalor ngidul.
Bikin ini kebun sebelumnya ya nggak ada.
Terus juga dari segi rasa, bagel itu lebih ke crust roti gitu.
Ya, betul sekali Elvira, memang ini yang masih harus didalami terutama oleh pihak PT PNM sendiri karena memang pihak kepolisian belum masuk ke sana.
Memang ada 3 yang meninggal di Indonesia, tapi kan tadi kita mesti cek dulu, kan ada dua kasus, ada dua indikatornya.
Think we are still one of the best.
Ini nanti akan berdampak kepada manusia, lingkungan, dan juga bumi ini.
Ada hal yang mungkin bagi kita harus kita pikirkan ulang ya.
Atau memang varian baru atau seperti apa sih, Prof?
Tanpa kita mengerti dari mana data data yang diperoleh untuk memberikan jawaban tersebut.
Makanya Kompolnas ini harus diperkuat gitu.
Dia habis ke Jurnas itu dia langsung ke Atpak ya tahun
Terus karena nyokap pengen support banget anaknya, ya udah dibikinin klub lah sama dia gitu.
Baik, terima kasih Ibu Siti Nadia.
Supaya mereka tercipta kesadarannya untuk menjaga lingkungan.
Iya, waktu itu sempet hilang, terus aku lagi baru.
Ya, mungkin sebagian warga masyarakat belum mengerti tentang sesar Cimandiri.
Untuk sementara menyetop pemberian obat sirup pada anak dan juga balita.
Jadi pendekatannya harus kepada compliance.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia (PSSI) terlihat plin-plan dalam memberikan pernyataan terkait Jakarta International Stadium atau JIS.
Laporan kebocoran juga diperoleh dari pelanggan atau warga.
Masyarakat juga gini kan. Kenapa orang
Fatih pengen main IBL.
Bahasa kerennya meeting ya kan. Iya. Ini langsung.
Dan memastikan agar seandainya ada.
Dulu hanya berfokus kepada berdagang di kaki lima, berdagang dari desa ke desa.
Karena penerimaan terhadap Palestina itu.
Ke Nusantara di Kalimantan Timur sana, Bang Yos?
Dan ini kalau menurut saya juga masih banyak ya.
Jadi dikatakan pada saat awal wabah dulu, gelombang pertama dulu di China, di Wuhan.
Makanya tuh aduh kalau inget Kak Cokorda dulu main tuh aduh.
Tapi kan lu ada banyak nih, maksudnya lu wakil Indonesia beberapa kali juga gitu.
Itu udah pesan orang tua.
Sekarang mulai diakui di dunia internasional ya.
Habis ujian balik lagi ke kota tempat kita tanding.
Hak-hak dan bantuan keuangan dalam menghadapi proses pengadilan.
Dapat menggali potensi menjadi penutur dongeng.
Lalu yang kedua, kita pastikan bahwa keuntungan yang diperoleh itu memang secara umum nanti durasinya dengan waktu tertentu harus sudah ada titik impasnya.
Nah, itu yang paling penting juga ya.
Dia kayak nawarin, ada kepikiran nggak mau sekolah di sini?
Itu ada keunikan dan ini menjadi pendobrak bahwa orang Jawa itu malas.
Nggak berapa lama ya Mas, tadi 2 menit, mungkin 2-3 menit aja langsung mati generatornya. Iya.
Acting kan emang dunia aku, bukan dunia aslinya aku gitu.
Karena semakin banyak model-model yang berhasil.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Ada yang bilang itu sah-sah saja.
Bawa barang banyak jadi agak ringan lah jadinya.

Jadi bisa lebih besar, tapi mereka syaratnya harus ramah terumbu karang.
Agar bisa melaporkan ke kami di Satgas Waspada Investasi untuk kami lakukan penanganan melalui email waspadainvestasi@ojk.go.id.
Jov, tapi mama lu itu seangkatan sama Kalisa gak atau enggak?
Menghilangnya komoditas tahu tempe di pasaran.
Kali ini bagaimana kita bisa menjaga kelestarian ekosistem laut Indonesia, terumbu karang juga salah satu di antaranya.
Tapi kalau mungkin kita tarik selama berapa 7 tahun terakhir gitu Pak.
Anak dengan diabetes mellitus tipe 1 perlu melakukan dan mendapatkan 6 hal.
SMP tuh Al Azhar, SD-nya juga Al Azhar.
Pengunjung hanya boleh memberikan makan dari pakan yang sudah disediakan oleh pengelola, yaitu sayuran segar.
Orang yang sudah dipilih tinggal di Indonesia.
Enggak, Cen, tapi untungnya hasilnya tuh ke atas bukan ke samping.
Even dia ke Lakers juga dia nggak bisa juara.
Jadi meter ini selalu dilakukan estimasi.
Si Ronald waktu itu belum masuk, jadi sempet main Liga Mahasiswa dulu di UPH.
Asosiasi Nasional untuk Pencegahan Pelecehan dan Pengabaian Anak.
Oh, emang yang di nsa sekarang di mes siapa aja?
Untuk kemudian dibungkus kulit lobak menggantikan pasta.
Ada mantan Gubernur DKI Jakarta, ada Pak Sutiyoso. Selamat siang, Bang Yos.
By the way, lu tuh udah masuk roster atau kemarin tuh posisinya lu kalau misalnya lu ikut FIBA lu nggak ikut PON atau gimana tuh?
Bagel biasanya disajikan dengan tambahan mentega, selai, daging asap atau keju.
Dan yang membuat bedanya lagi adalah.
Semoga aja ke depannya jauh, amat jauh lebih baik sih, Kak.
Kita patut berterima kasih kepada seluruh pihak yang telah berkolaborasi.
Insya Allah dalam beberapa hari ke depan.
Jadi masuk akal, sah-sah aja, justru sekarang produk-produk kita sudah harus mulai menangkap kesempatan itu.
Bukan, dia bukan kuasa, tapi pengguna anggaran.
Jadi pada saat teman-teman sanitarian melaksanakan IKL.
Yakni dikukus, digoreng dengan banyak minyak, dan dipanggang.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Bahkan nanti di bulan Desember ada kejuaraan dunia IESF itu digelar oleh PBSI dan tim Garudaku itu di Bali, Pak, nanti Desember.
Pande ya menurut gue kalau gue lihat tadi gamenya di game lawan Hang Tuah nih hari ini.
Tetapi dari segi anggaran mungkin.
Tidak perlu lagi berobat ke luar negeri atau melakukan medical tourism.
Saat ini warga bahkan enggan menggunakan listrik dari negara.
Kebetulan rumah lumayan jauh di daerah Jawa Tengah.
Sehingga sejauh ini update yang saya dapatkan tidak ada perayaan Natal di jalur Gaza.
Karena memang saat ini krisis air bersih, krisis pangan, krisis tempat tinggal.
Itu juga dominan juga ya Der ya? Ngomongin angkatan mereka ya.
Pertama, ekosistem-ekosistem penting ini.
Sebenarnya di Indonesia banyak lokasi terumbu karang yang bagus-bagus.
Chef, ini kenapa masih menggunakan tungku?
Dengan skor yang nggak begitu jauh gitu kan.
Jadi di sini dokter bedah akan ditunjang oleh pandangan yang mumpuni.
Dengan anggaran pengembangan 15 miliar rupiah,
lari buat bantu basket juga, tapi pas itu kan udah.
Penghargaan bagi sosok perempuan.
Datang dengan istrinya ke kelas itu.
Untuk KHTek itu ada 22 jenis unit usaha yang terganggu.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Di tengah-tengah berlangsungnya perang antara Israel dan juga Palestina.
Karena kan kelembapan di pasir naik.
Kuliner lontong kupang hampir siap untuk disajikan.
Dan tidak ada kematian susulan ya Bu ya, seperti itu.
Baik di Provinsi DKI Jakarta, Jawa Timur, dan daerah-daerah lainnya.
Ya kalau dari SM sih menurut gue cukup ya pembahasannya, karena permainannya menurut gue so far so good lah ya.
Pemakaian meteran listrik dari masing-masing rumah.
Sekalipun punya standar kompetensi yang mumpuni.
Pengembangan sektor kesehatan tidak lepas dari peran teknologi.
Oh, jangan keluar dari Jakarta.
Waktu itu itulah dia harus develop skill dia.
Dan yang paling penting adalah dipelihara di dalam rumah untuk sementara waktu, tidak dibiarkan berkeliaran di keluar dari rumah seperti itu.
Kalau cat tidak merata atau menggelembung, wah, biasanya.
Ya habis makan pingin tidur, pingin rasa apa ngantuk-ngantuk gitu.
Tapi kan orang itu kan bisa saja dia datang dari kantornya kan tadinya.
Melewati Kabupaten Sukabumi, Kabupaten Cianjur.
Bayangkan sampah APK ini ada di seluruh Indonesia.
Memang kita sudah hadirkan interpreter untuk kita translate semua bahasa Thailand menuju bahasa Indonesia.
Dan mudah-mudahan jangan hanya selama durasi proyeknya aja gitu.
Dari ribuan telur yang direlokasi.
Internasional Debarkasi atau kedatangan dan observasi di Asrama Haji Debarkasi.
Ya, secara nggak langsung mah ngerti kan, jadinya ngerti.
Bertemu dengan banyak delegasi menteri luar negeri dari banyak negara.
Jadi teman-teman ini untuk treatment ya banyak di siang hari, Mbak.
Sari menggratiskan sayur untuk ibu hamil dari keluarga prasejahtera.
Apakah saudara kita dari hulu, dari kota ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.
Sampai sekarang nggak pernah terjadi. Padahal.
Tentu saja itu kontribusi pada kenaikan kolesterol.
Satu porsi nasi gandul bisa Anda nikmati dengan berbagai macam isian.
Wah, jumlah tersebut telah melebihi setengah dari asupan harian kolesterol maksimal yang direkomendasikan oleh dokter, yakni hanya 150 mg.
Iya, saya kira untuk membuktikan itu tidak mudah ya.
Nah, kalau ditanya apakah memungkinkan untuk seseorang menambah kekayaannya dari penggunaan utang yang produktif?
Nah, ini sebuah hal yang menjadi bagian daripada ekonomi digital maupun perkembangan teknologi e-commerce.
Sebenarnya memang kita berencana seperti itu.
Yang paling kerasa tuh di bagian mana nih?
Yang kedua adalah memang kita dalam kondisi pandemi.
Bagaimana kepercayaan di sebuah daerah di Indonesia gitu.
Menengah ke bawah, terutama di wilayah bagian.
Pemandangan menarik bagi saya karena hampir semua perahu dipenuhi dengan kupang.
Ataupun utang untuk usaha lainnya.
Jadi bagaimana mengoptimalkan air itu walaupun kapasitas yang dibangun itu 17, tapi nggak bisa sampai 17.
Kita perlu tahu gitu, Indonesia itu memang daerah rawan gempa.
بالضبط بدأ الطخ على أولادي وعلى ابني وأنا.
Berlokasi di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan,
Memperingati HUT RI, puluhan warga Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Cuman memang kota-kota yang menjadi venue itu dipersilakan membuat dua hal.
Atau dengan tebar spanduk dan baliho kampanye secara masif.
Produk-produk yang berkaitan dengan ekonomi yang memberikan nilai tambah.
People start to going to office, not only.
Dan pada akhirnya masyarakat bisa merasakan manfaatnya yang maksimal seperti yang mungkin diinginkan begitu ya oleh BPJS. Manfaatnya ya.
Jadi harus datang ke depan istana.
Memasuki kawasan ini, Anda akan disambut panorama indah danau.
Baik, Desi, jadi hingga Jumat siang ini sudah ada 26 kucing begitu ya yang mati mendadak.
Teman-teman nih kalau misalkan mendanai suatu usaha lewat fintech,
Mereka tuh biasanya kita mengajukan tuh dengan kayak menyelampirkan misalkan kayak KTP gitu ya.
Tetapi seperti yang disampaikan oleh Prof. Chandra,
Yeah. Exactly. It's kind of like the local.
Nah, sementara kalau Pak Luhut kan kita sudah tahu Pak Luhut itu adalah tokoh yang media daring, dalam artian dia sering membuat kontroversial gitu.
Oke, baik, itu yang rasanya juga dari segi regulasi dan juga pemerintah juga bisa mengeksersais mungkin ya hal-hal.
Begitu juga untuk jeroan lainnya seperti otak dan kleponan.
Iya, saya mungkin tidak bisa menjawab ya secara ini.
Perannya itu sangat membantu ya dalam apa
Karena di dalam percakapan itu sendiri ketika kabinet PAN itu masuk ke dalam koalisi.
Kalau di Indonesia mungkin paylaternya masih hitungan ribu sampai jutaan ya.
That they can help ZM to grow as a company.
Menjadi peluang baru untuk mentransformasikan pekerja-pekerja kita itu untuk bisa mengisi.
Ya, jadi presiden itu kunci penting dari hari ini adalah bahwa presiden itu mendengar apa yang menjadi keluhan netizen gitu.
Sebagian penumpang mengaku tidak tahu soal perubahan rute baru.
Makanya sopir-sopir dulu kan tak.
Tapi ingat ya, ini kan protein nabati. Lengkapi juga dengan protein hewani.
Kalau kita ngomongin Lutfi Koswara tuh anak anak basket sekarang pasti pada tahu.
Supaya gula ini bisa masuk ke sel.
Jadi bisa saja kita kombinasikan hal tersebut sehingga kita bisa mendapatkan lemak bagusnya.
Kayak help defense nggak ada.
Sekarang waktunya membuat bibit jamur tiram.
Jadi kemungkinan ada beberapa, mungkin prosedur-prosedurnya itu sudah dipenuhi.
Hindari makanan manis, perbanyak makan sayur dan buah.
Di mana itu yang menjadi salah satu patokan kita menentukan usia dari ban.
Itulah yang jadi patokan untuk kita bergerak menjaga lingkungan ini.
Dan mantan Dubes Indonesia untuk Britania dan Irlandia.
Oke, sekarang itu kan semuanya berarti satu aliran juga tuh, lu masuk UPH semua ya?
Waalaikumsalam dan maaf lahir batin juga untuk Pak Emil.
Pak, kalau kita lihat yang terjadi sekarang ini.
Untuk itu bisa diberikan terapi obat lain seperti imunosupresan.
Namun ia tetap memilih untuk terus bergabung di KPK dan mundur dari Polri.
Yang pada dasarnya didasarkan pada rekrutmen anggota. Jadi bonus-bonus itu diberikan bukan karena ada barang yang dijual.
Udah nih, langsung kenalin aja Cen ya.
Sama si Des sama si Jordan.
Perkampungan adat Minangkabau kini telah menjadi desa wisata.
Di lapangan komplek gue tuh ada kayak lapangan basket.
Ini ada larangan tentunya untuk mengakses.
Sekarang saja kita bicara dengan Google, dengan Alexa, dengan Halo Siri untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan.
Zaman sekarang nggak bisa shooting ya susah gitu.
Namun, melalui sosialisasi oleh wali kelas dan guru, para murid diajarkan mengenai makanan sehat dan didorong untuk membawa bekal makanan dari rumah.
Katanya mulai karir basket kan cukup telat juga ya Kak, 3 SMP kalau Kak Wiwin baru mulai.
Termasuk di Cianjur ini apakah tidak dipetakan?
Nah, itu bisa jadi ada sign terhadap tubuh kita bahwa terjadi peningkatan
Jadi ini ada satu urgensi rujukan dari fasilitas pelayanan kesehatan primer segera dirujuk ke pelayanan rumah sakit.
Siti Atikoh Supriyanti pada Senin melakukan belusukan di Pasar Pagotan Madiun, Senin siang.
Musisi atau sama artisnya gitu.
Rasionya terhadap GDP-nya itu 40% lebih gitu loh. Udah 40 ya.
Dan kesemutan pada tangan dan kaki.
Ironisnya, Indonesia dikenal sebagai negara yang subur saat ini
And then they hit the product.
Untuk membuat rapi suatu tanaman pria ada namanya itu service down perm.
Termasuk juga sudah memenuhi dua alat bukti yang cukup.
Pak Firda dan juga Mbak Mei.
Sepanjang 2023, stabilitas nilai tukar rupiah terjaga.
Oh, berarti ini mesnya Surabaya Fever bisa dibilang ya?
Saat ini Terumbu Karang Sehat Indonesia kan fokusnya ke terumbu karang.
And as you mentioned, we need to do this.
Don't forget, of course, ya, Indonesia is a commodity-based country by far, ya, until today. So the transition.
Seperti Surabaya, Pasuruan, dan Sidoarjo.
Itu kacang panjang, sama itu tuh bayam apa namanya, Brazil.
Iya, kagak ada temen. Ya udah pindah lagi akhirnya.
Dari jumlah ini 20 hingga 30 ribu rupiah di antaranya untuk PLTMH dan 50 hingga 120 ribu rupiah untuk token PLN.
Though I think for me, I had a special, like, even more insight into Indonesia.
Data okupansi hotel dan homestay, Mbak Dea, Mandalika ini lebih dari 100.
Pohon-pohon itu karena tugasnya adalah menyerap.
Baik, kami melihat bahwa pasar Australia dan ASEAN ini sangat potensial.
Bengkak, makanya ya kita sebagai penikmat ya tonton lah di YouTube kan, kemarin ada rekor tuh 33.000 kan streamer kan.
Nah, kalau di dalam budaya politik feodal,
Gempa bumi dengan magnitudo 5,6 melanda wilayah barat daya Kabupaten Cianjur, Jawa Barat pada Senin siang.
Kemudian memutuskan untuk membentuk sebuah partai apa negara modern.
Apakah kali ini politik identitas memang tidak tercipta dan muncul di permukaan?
And cheap way.
Ibaratnya bisa bikin SM ketar-ketir gitu kan.
Kebut kan. Transjakarta saya kebut.
Ya, pertama ini sesuai dengan kebijakan Bapak Menteri saat ini ya.
Kini saatnya.
Buzzer ya akhirnya Hans Abraham bisa nyetak 3 point juga gitu.
Selain nasi ada telur coklat, ada lauknya biasanya itu pakai suwir.
Ya semua pasti kan latihan tambah tambah latihan sendiri kan.
Sementara di Malaysia sekitar 250 juta rupiah.
Dan juga juru bicara Kementerian Kesehatan di Gaza, Ashraf Al-Qudra.
Diajakin lari mulu sama si Yuda.
Di sini ditemani oleh lento.
Bahwa semua paslon itu menunjukkan mereka memahami.
Kita harus ACC suppliernya siapa, apa yang dibawa.
Mulai dari yang ukurannya kecil sampai yang besar.
Memang bukan hal baru.
Mengetahui dengan pasti bagaimana kondisi state of emergency.
Tanpa ada kontrol yang kuat, ini akan terus terjadi.
Tinggal Satria Muda, Pelita Jaya dan kawan-kawannya. Enggak Kenapa?
Sisanya selama West Bandit main.
Ya, tadi juga banyak pemimpin dunia yang mengatakan bahwa sosok ratu ini sangat karismatik.
Usai Win, giliran Saiful Ilah.
Terima kasih, Mbak. Hatur nuhun.
Tengah mengebor untuk membuat sumur pantek.
Cukup dengan mengoles dengan mentega atau selai saja.
Terus nyari klub basket gitu.
Kalau bagel bisa pakai kayak whole grain gitu-gitu.
Dengan melihat banyaknya sampah, alat peraga kampanye seperti ini.
Ya, baik. Jadi memang diabetes ini merupakan komorbid kedua tertinggi setelah hipertensi ya.
Dan menyalahkan kurangnya pasokan sebagai penyebab utama permasalahan ini.
Nomor satu, bagaimanapun juga walaupun Omikron ini masih kasusnya sudah meningkat,
Nah, tapi karena posisi kita di kabupaten, sekolah banyak kekurangan SDM untuk instalasi jaringan, untuk instalasi komputer, server, dan sebagainya.
Dan perempuan SE, sekretaris sekaligus pemeran.
Agar warga menanam kebutuhan pangan secara mandiri.
Dan juga tadi kita mendapat efek tambahan.
Good selection-nya, apa ya, selection shootnya buruk banget menurut gue ya.
Gue ngeliat harusnya nggak perlu sih, cuman dia megang pemeran penting sih di West Bandit saat ini.
Gigit rasanya itu kayak jadi melayang gitu.
Misalnya seperti apa terus mau diapakan?
Sesuatu yang luar biasa, kehormatan bagi kami.
Bank itu sudah stabil, sudah established.
Kebetulan dulu ini waktu penyelamatan ini banyak penyu hijaunya.
Ketika diinvestigasi, dibongkar oleh tim otopsi.
Jadi memang perlu ada terus-menerus penyadaran dan pelatihan bagi aparat keamanan yang bertugas di sana.
Hairstyling gitu kan identiknya sama perempuan.
Itu bisa dikendalikan dan tidak merusak lingkungan secara keseluruhan.
Iya Ci, tapi seru sih, seru sih.
Ya, terakhir lu ini ketemu Coach Matt kan udah setahunan berarti ya ketemu Coach Matt ya?
Kampung Batik Laweyan mengalami pasang surut.
Yang jelas misalnya di industri itu semua bisa digantikan oleh AI.
Terus baca sinopsisnya juga, wah menarik nih gitu.
Atau ramainya publik mengkritik dan mengkomentari apa yang terjadi di Mahkamah Konstitusi.
Tadi Mas Ferry bilang 5M sudah pasti begitu.
Lagi tanding kejuaraan dunia mungkin. Lalu Mobile Legend kayaknya ada tingkat kawasan Southeast Asia.
Yang perlu diperhatikan adalah pada waktu pemilihan.
Tapi Ade berarti di sma 3 juga kah atau beda berarti?
Dan Konservasi Indonesia juga sudah banyak melakukan kegiatan di lokasi Kepala Burung Papua.
Banyak sekali contoh produk kecerdasan artifisial yang digunakan sehari-hari oleh kita semua.
Puas memanjakan perut, saatnya memanjakan mata.
Dari lantai 7 sampai dengan lantai 2 itu terpaksa.
Dan juga memang yang kedua adalah bantuan-bantuan dari NGO NGO kemanusiaan seperti kami juga.
Kemudian di Nduga dan juga di Merauke.
Salah satunya di Taman Delonix Pekayon, Jakarta Timur.
Apakah Kemenparekraf juga bekerja sama dengan pihak tertentu?
Jadi kompetisi itu dari segala penjuru. Oke.
Mbak Mei, apa sih yang kemudian membuat rumput laut ini menjadi salah satu fokus dari program Teksi ini?
Daging harus dipisah antara daging dengan jeroannya.
Atau apalah itu. Artinya sudah sesuai mekanisme partai. Itu yang sering kali kita lihat partai.
Banjir, longsor, puting beliung, pohon tumbang dan segala macamnya.
Nah, kalau network itu sudah pasti harus ke
How about food, Arif? Like
Itu kan sebenarnya di atas politik.
Antusiasme masyarakat cukup tinggi untuk memanfaatkan perjalanan dengan naik kereta api suite class kompartemen tersebut.
Tersebut dialirkan ke ibu kota.
Tapi latihan terus di situ karena motivasinya gini.
Awalnya kita bangun ini ingin memadukan unsur Sunda dengan alam sekitar gitu.
Dalam sehari, pria 69 tahun ini mengaku bisa mengantongi uang sekitar 20.
Dari dua sisi itu ya.
Menu ini disajikan dengan tambahan roti dan saus.
Yaitu bus dengan lantai penumpang yang rendah.
Di Depok, Tangerang, Bekasi. Itulah madunya.
Kemudian Mendak juga jadi trending topic begitu.
Terus lu jawab setuju apa nggak setuju.
Dan keduanya juga perlunya peningkatan kerjasama antar negara bagian.
Bidang teknik itu turut membantu mengembangkan Tamanku.
Kalau dulu kita pedagang keliling itu sebelum internet itu nggak bisa diprediksi, Mas.
Masih akan kembali dari informasi.
Ini mudah-mudahan di tahun 2025 nanti akan bisa terwujud.
Yang awal kita lakukan adalah penghijauan.
Terus pas balik ke rumah tuh jadi kebawa, jadi kayak nyadar aja.
Kalau kita melihat data-data yang lebih besar itu.
Karena misdose daripada atau melewatkan dosis insulinnya.
Nah, dengan hal-hal tersebut, Mbak Mei melihat bagaimana kemudian masa depan laut Indonesia?
Tidak ada infeksi atau komplikasi lain gitu akibat dari tindakan ini?
Gitu. Jadi it's more about educating juga kan ke.
Nah, itu adalah beberapa hal yang membuat kenapa menteri ini cukup besar.
Kalau ya puji Tuhan sih sekarang nggak, sampai sekarang nggak ada ya, aman-aman aja.
Apakah ada mungkin proses penyaringan dulu atau seperti apa, Pak?
Disrupt a certain industry and.
Nanti ibu teman-teman dan ibu juga bisa datang untuk melihat bagaimana dia bermain biola.
Jov, berarti kalau ngomongin basket.
Kartu kredit oleh Bank Indonesia tetapkan.
Ini dari NTB, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, serta Bali.
Yang mungkin ingin berkarya juga.

Dulu mah gak ada kepikiran sih sebenarnya buat main IBL karena pikirannya abis, ah udahlah abis lulus kuliah ya kerja.
Kalau emang pas lagi tanding keluar kota terus ada ujian.
Biasanya ketika rasa kantuk menyerang, orang akan menjadi malas untuk melakukan aktivitas.
Jadi perlu kita pastikan bahwa tadi yang Prof. Chandra sampaikan ya, menjaga higiene dan sanitasi terutama makanan.
Di mana penyu itu fungsi bagi ekosistem laut ini sangat-sangat berarti.
Sementara untuk kupang putih sebesar Rp50.000.
Jadi sasarannya memang saat ini 500 orang.
Mulai teknik vokal, ekspresi, hingga pemilihan cerita.
Ini bangunan sangat bisa dinilai itu artistik.
Sebelum Bali kan di Persisam itu pas di.
Ada apa lumut-lumutnya ini harus dibuang juga. Ini.
Beberapa media mengangkat bansos dipakai sebagai alat politik.
Jika lonjakan penumpang tiba-tiba terjadi.
Ya, Mas Bambang, ini salah satu potensi ekonomi di Desa Sejiram ini adalah jeruk ini salah satunya, Mas ya.
Selain itu nanti pada tanggal 12 April 2022.
Karena bukan atas nama band juga yang hadir mereka.
Apalagi kedatangan Arif Hidayat, Firman Winugroho.
Tapi untuk penjualan voucher nanti kita memperlakukan sistem bagi hasil.
Jadi di situ yang kemudian juga makanya tadi disampaikan KAI itu kerja sainsnya kan kuat.
Emang Divisi berapapun itu ya berarti?
Nah, artinya memang ini adalah dua penyakit yang berbeda.
Jadi aku tuh benar-benar ada roadshow.
Maka sumbernya ini masih mungkin terus menularkan ke orang lain kan.
Untuk meminta bantuan publik dalam menyelesaikan sejumlah kasus pelecehan anak yang belum terselesaikan.
Gak boleh terus-terusan ditekan karena orang yang mendengarnya nanti malah kecapean ngedengernya gitu.
Komunikasi seluler yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Dua, Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan.
Sudah tidak ada lagi yang kami pantau berada di lantai 1, 2, ataupun juga sampai dengan di lantai 7.
Dengan pembagian 71% merupakan laki-laki di usia 25 hingga 29 tahun.
Nah, satu kasus ini kemungkinan besar adalah kasus probable ya, yang sementara dua kasus masih sedang dalam proses pemeriksaan.
Pusat perdagangan ekonomi, pusat.
Ketika alat ini menemukan titik kebocoran di pipa bawah tanah.
Tapi sekali lagi, sekarang itu kan undang-undangnya.
Itu merupakan informasi awal yang diberikan kepada masyarakat.
Yang ada ngurusin entomologi, lebah dan sebagainya.
Lebaran nanti ART-nya pulang kampung. Regina mengatakan ia biasa mencicil pekerjaan rumah.
Adapun yang dikoleksi oleh Taman Kupu-Kupu Gita Persada baru 10 persennya.
Perjalanan Awam Prakoso mendongeng secara langsung untuk anak-anak ternyata bukan tanpa rintangan.
Yang selama ini ditenggarai sering terjadi pelanggaran protokol kesehatan.
Lagi Kalista termasuk yang setia nih, Bo ya.
Sesi pertama kemarin kita ada di dasar klasmen, ngerti kan?
Pas itu kan juga aku kayak
Tetapi semua secara umum dan kita perlu pastikan tidak semua jaundice atau sakit kuning itu hepatitis.
Kalau hari kerja ya, ya 20 nggak kurang. 20 juta.
Kemudian dia tempati, itu adalah salah satu bentuk yang produktif.
Nah, yang menarik, nasi liwet di sini memiliki beragam warna.
Nah tapi santai aja sih, aku gak yang kayak marah atau wah nangis.
Dan kita emang masih dapat fasilitas dari Panasia.
Jadi semua pasien-pasien termasuk yang meninggal itu diadakan surveillance ya.
sehingga masing masing perusahaan itu juga harusnya sama gitu ya
Awalnya memang si pelaku ini, si Lisda ini bilang bahwa dia tidak mempunyai aset. Tapi ternyata makin ke
Teknologi yang terus berkembang membuat semakin banyak cara untuk bisa menghasilkan uang.
Jemaah tidak perlu khawatir jika nantinya muncul gejala dalam masa pemantauan.
Itu nggak dipakai oleh Pemda DKI gitu loh.
Obat sirup ini yang diduga memang mengandung kandungan tersebut hingga akhirnya menyebabkan dugaannya.
Hari ini kalau saya perhatikan, pesawat menjadi pilihan kelima, kereta menjadi pilihan keempat.
Iya, apalagi 5 sekarang udah istilahnya udah bergabung sama IBL nih, ada integrasinya sendiri nih.
Guna menopang biaya operasional puluhan anjing spesialisnya, kini Lucky Taihutu hanya mengandalkan dari jasa pelatihan dan penitipan anjing.
You wanna buy T-shirt or you wanna create T-shirt.
Selamat sore, Mbak Nana. Selamat sore, Pak Chandra.
Pengelolaan PLTMH di kampung ini dilakukan oleh masyarakat setempat secara mandiri.
Operator pada lumayan teriak tuh.
Kalau Jakarta bisa hidup tentram dan damai.
Pasien di kursi roda terpaksa diturunkan atau dikeluarkan dari dalam rumah sakit.
Urutannya jelas ya dari kota tua lah. Ya.
Di samping itu kita tetap harus berhati hati.
We open access to a lot of fintechs.
Angkat ke permukaan wacana megapolitan itu.
Karena itu, ia juga menjalankan program lain.
Di mana kita harus juga banyak mengembangkan model-model bisnis berkelanjutan untuk menjaga laut yang lestari ini.
Migdad yang kini berkecimpung di dunia film memberi warna baru cara mendongeng bagi ayahnya.
Nah, ini sebenarnya juga perlu catatan juga gitu bahwa figur yang menarik seharusnya juga diikuti dengan kinerja yang cukup baik gitu.
Sekarang tuh lebih neraka daripada grup sih, Kak.
berapa kali attempt baru masuk empat lima kali doang padahal kalau di bubble itu empat lima kali itu aja
Iya, ulang tahun hari ini. Wih.
Ada pencari orang-orang yang sangat potensial.
We're still learning about AI.
Tanpa hambatan. Hal inilah yang dirasakan Hom Siatun yang sudah hampir 15 tahun hidup di kampung itu.
Pastikan Anda memahami kapasitas baterai kendaraan Anda.
Dengan kesepakatan, lahan seluas 5 hektar dari Tahurawan Abdul Rahman.

Karena kalau sampai satu salah, sampai ke ujung-ujung nih, ntar bisa salah semua.
Jadi begitu kita lihat style foto untuk perempuan di Korea maupun Jepang itu biasanya terlihat berbeda sih.
Ya saya untung balik ke mes aja lah.
Arus listrik dahulu diciptakan warga dengan menggerakkan dinamo kecil dengan kincir air yang diletakkan di sungai-sungai kecil sekitar kampung.
Enak, Mas, kita bisa kelihatan keluhan-keluhan kita mau kan enak.
Karena dalam financing ini ujung-ujungnya harus BEP kan sebenarnya.
At some point we'll invite you again, right? Maybe at some point we talk and
Untuk menarik lagi apa yang sudah diberikan 100% lagi.
Di Thailand yang lawan Kazakhstan ya kalau nggak salah ya?
Bank Indonesia melanjutkan ketentuan uang muka kredit pembiayaan kendaraan bermotor 0% untuk semua jenis kendaraan bermotor baru.
Guard itu udah ada yang mimpin.
Khususnya bagi warga Dukuh Kalipondok.
Lalu juga proses selanjutnya adalah mendukung proses penguatan kapasitas dari segi masyarakat.
Wacana pencalonan Presiden Joko Widodo menjadi calon wakil presiden dalam pemilu.
Kedalaman ember ini hampir sama dengan sarang penyusunannya.
Nah, walaupun dia masuk kategori roti manis,
Ternyata setelah saya lihat Taman Kupu-Kupu ini juga asik, bagus gitu.
Sejak 1997, pengelolaan dan distribusi air bersih lewat pipa di Jakarta.
Slamet mengaku membunuh mereka dengan terlebih dahulu meracuni menggunakan kopi.
Generasi yang mengalami era Perang Dingin.
Kita udah di sini udah lama nih, masih belum bisa bawa-bawa juara. Pernah ada obrolan nggak Kak berdua?
Kalau kemudian ada keluhan anak-anak mual, muntah, perutnya sakit ya, mungkin ya untuk segera dibawa ke rumah sakit.
Jadi suasananya sendiri udah tempting banget ya.
Untuk mendapatkan tempat tinggal yang layak. On basically every measure, Labor is catastrophically
Jaya gitu. S2 nya Atma Jaya.
berada di level timnas senior semua gitu.
Kita beralih ke informasi lain, ekonomi kreatif menjadi salah satu tulang punggung pemulihan ekonomi Indonesia.
Ketika kemudian seorang anak sakit, apa kemudian imbauan Kemenkes yang bisa disampaikan kepada pihak orang tua?
Kita sebetulnya punya dua acara yang akan reguler.
Apa namanya peradangan.
Apakah dia terdaftar di Bapepti atau tidak.
Sehingga tidak mungkin mengkonsumsi daging berlebihan.
Maradana, bagaimana itu lagunya?
Yang kemudian kita tahu 12 April dinyatakan sebagai kejadian luar biasa.
Alhasil, menjadi korban penipuan.
Dan kemudian juga pasien-pasien diabetes yang tidak terkontrol itu sudah terjadi gangguan dari fungsi organ akibat dari komplikasinya.
Pemirsa, 85% sampai 90% ya Bang nyusutnya.
Terkait pemotongan atau kickback dana insentif pegawai.
Karena mungkin harus ditanya pada orang-orang yang kemudian memang apa ya.
So that a state-owned.
Jadi tidak bisa secara pasti dihubungkan satu dengan lain.
Apakah kita akan masuk lagi dalam pusaran politik identitas atau tidak.
Ini dia, ada tongseng dan juga sop kambing.
Artinya kalau berbicara soal Cianjur ini, pemerintah daerah setempat belum bisa memetakan lebih dalam ya.
Ia mengatakan Jaringan Sosialis Nasional sudah.
Karena kalau tidak, bisa-bisa seluruh produksi akan bermasalah.
Iya, kalau bicara kelompok miskin ini ya.
Dengan fasilitas Kementerian Perindustrian, rencananya SMK Bakti Kudus Jawa Tengah akan mengembangkan secara profesional sehingga dapat dirasakan oleh masyarakat luas.
Pada dasarnya kita sudah tekad bahwa 100% itu rasio elektrifikasi.
Beberapa maskapai itu menuju.
Nah, kalau misalnya kendalanya sendiri dari para atlet kita tuh apa, Mas?
Untuk membantu meretakan kulitnya, biasanya menggunakan bor.
Kita, gue mabo gue disclaimer. Oh, iya. Gak usah sok abas tok.
So now, they have the fund on how we can scale this business.
Mengawasi dan memperkuat pengawasan internal kepolisian.
Selain itu juga kita banyak bekerja sama dengan anak-anak muda.
Kalau dari kacamata sejarah, Bapak melihat meskipun sudah tidak ada lagi misalnya ideologi komunis.
There are two islands that still lagging below 100.
Maka tidak ada alasan bagi investor untuk ragu-ragu berinvestasi di ibu kota Nusantara.
Rupiah untungnya, Mas Andi?
Apa yang paling kelihatan gitu perbedaannya?
Ya, because when we doing it, for example, very soon and then without any good numbers, ya, calculation, for example.
Dan akhirnya kita membentuk kelompok ini. Gitu.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jakarta nih kayaknya cukup menyeramkan kalau gue lihat.
Yang dinamakan unsur dengan lagu, dengan nyanyian itu kan sedikit berbeda.
Myself. I think I will be back to the
Nah, tetangga-tetangga akhirnya kami melakukan screening awal ya.
Harus ada officernya yang tanggung jawab.
Di momen Natal dan menjelang Tahun Baru ini, apakah ada bantuan khusus yang diberikan baik dari organisasi dunia ataupun negara-negara pro-Palestina?
Lebih dari untuk ini apa basket basket di Cirebon sendiri.
Bagaimana meminimalisir risiko COVID-19 bagi orang dengan komorbid diabetes?
Jadi kalau ada yang menawarkan investasi saham atau produk-produk di pasar modal.
Bahkan ada peristiwa serangan.
Si itu satu lagi siapa namanya? Aaron.
Bicarakan ini kemudian tidak ada perubahan, tetap politik dinasti jalan terus. Kira-kira apa yang
Oh iya, ruangan juga tidak boleh terpapar cahaya matahari langsung.
Ada beberapa hal yang dapat dilakukan sebagai pertolongan pertama pada korban sengatan listrik.
Pembangkit listrik skala kecil ini sangat bergantung dengan lokasi.
Kalau potongannya di depan tuh, ya kan pasti ada buktinya.
Serta di beberapa tempat lainnya.
Antara BUMDes, ISP, dan Bakti sebagai fasilitator.
Kalau kita bicara mengenai paylater mempermudah kita untuk membelanjakan uang, mendapatkan barang barang kebutuhan.
Itu yang harus dibuka semuanya ke masyarakat.
Yang banyak dan bau tak sedap.
Rajin banget nih marah-marah nih, geprek-geprek nih.
Kan dari Menko sudah keluar.
Yang pertama adalah acara ulang tahun ini.
Ya kembali ke track lagi aja, udah menunjukkan inilah, udah menunjukkan grafik ya, grafiknya udah.
Sementara itu, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin membantah pemerintah akan menghapus kelas BPJS.
dan itu yang membuat kemudian angka morbiditas dan angka mortalitas kematian diabetes itu masih terbatas
Banyak temen gue dari SMA 3 soalnya.
Misalnya sistemnya udah ketemu nih, kita bisa improve sendiri.
Udah putus begitu ya? Kalau nggak dioperasi.
Hebenezer. Selamat sore Pak Heben, apa kabar?
Masih ada yang belum paham seluruhnya.
Bagaimana kemudian memahami hal ini agar tidak keliru memaknainya? Kita tanyakan lebih lanjut dengan mantan Direktur Organisasi Kesehatan Dunia WHO Asia Tenggara, Profesor Chandra Yoga Aditama.
Metode terapi yang butuh waktu untuk menunjukkan hasil membuat mereka yang rambutnya menipis memilih jalan pintas.
Mungkin diperlukan, seperti juga teknologi teknologi lain yang memiliki pengaruh yang sangat besar kepada kemanusiaan ya misalnya.
Oke, Dimas, mungkin ada pesan apa yang mau disampaikan untuk penonton Indonesia?
Karena ini kerjanya adalah membunuh rakyat sipil, kemudian membuat kekacauan, melakukan kriminal-kriminal, dan itu tidak layak didukung.
Sampah APK dan bekas pemilu tidak boleh dibuang di tempat pembuangan sampah.
Tapi ada satu hal yang paling penting lagi untuk dilakukan oleh pemerintah, yaitu.
Itu cabang kekuasaan eksekutif.
Pak Bambang, sebagai seorang peneliti, seorang pengamat, sejak awal kasus ini bergulir, apakah memang melihat ada sosok-sosok di dalam tubuh internal Polri yang memang bisa dikatakan lebih berkuasa tanda kutip dibandingkan institusi itu sendiri?
Dan ini proyek yang sedang dikerjakan itu proyek yang sangat penting.
Kakak agak tinggi sih, cuman nggak setinggi saya. Oke.
Dan kadang-kadang di kulit terdapat striae atau tanda garis di kulit tangan atau paha.
Dan terutama Badan Pengawas Pemilu ya.
Baginya jika mencintai kupu-kupu.
Orang kayak gini gabut banget gitu kayaknya hidupnya.
Arman, bisa Anda informasikan kepada kami?
Karena kan tadi sudah diangkat di awal itu mengenai data dan lain sebagainya.
Harga cabai rawit meroket sekitar 3 mingguan terakhir semenjak pertengahan bulan Februari lalu.
Keputusan untuk mengembangkan metahuman sendiri dilakukan karena
Meningkatkan keterampilan digital mereka.
Lapangan ABC Senayan atau enggak?
Terus habis itu tenggelam ke.
Setelah mendapat sambutan baik dari berbagai kalangan, Herawati bersama suami Ansori Djausal.
Yang kemudian diproses secara digital untuk menghasilkan karakter suara yang khas.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Melihat kembali seperti apa perjanjian kredit yang kita miliki, seperti apa skema suku bunganya.
Kalau di daerah sini adalah aktivitas wisata.
Dan juga menjaga makanan yang atau asupan yang diberikan agar temuan seperti cacing dalam tubuh maupun adanya potensi virus itu tidak sampai terjadi.
Wow, lu main basket bisa jadi apa nanti?
Ingin tahu tentang konservasi.
Tetap aja dimasukinnya waiting list, padahal gue juga nggak tahu itu kita daftar udah paling awal kayaknya.
Perlahan, mereka menemukan metode yang tepat, mencari dan menanam tumbuhan yang sesuai.
Kalau sukses, kalau pokoknya sampai 7 6 tahun.
Oke, jadi memang targetnya itu emotion market itu yang disasar ya.
Menurut PT KAI Daop 8 Surabaya, layanan kereta suite class kompartemen ini mendapat respon positif dari masyarakat.
Bank Indonesia juga bakal menghapus ketentuan pencairan bertahap properti inden.
Sementara untuk harga makanannya dibanderol mulai dari Rp15.000.
Dua hal yang paling utama adalah mereka mau diajari dan mau merawat kebun.
Selamat pagi Maggie, kalau Anda tanya yang berbeda ini tentu rasanya jauh lebih gurih, manis, ini semuanya komplit.
Menurut saya pada saat itu, kita tidak hanya memudahkan masyarakat dalam mendapatkan akses internet.
Ia mengaku harus bertanya ke petugas untuk perjalanan dari Bojonggede ke Sudirman.
Apakah memang ada bukti pencairan uang sehingga kemudian ini masih mencari celah siapa yang kemudian yang salah?
Namun belakangan pernyataan tersebut berubah.
Gimana nantinya kami, berikan kami waktu karena memang 25 tahun lalu kami ya supervisi ya.
5M atau 3M kan kita kenal sebagai new normal.
Tetapi pipa tidak pernah dialiri air sampai saat ini atau sekitar 20 tahun.
Aku nggak ikut, tapi bukan karena cedera sih.
Namun sumber listrik bisa jadi berbahaya jika kita tidak berhati-hati dalam penggunaannya.
Bisa membantu masyarakat begitu.
Semanggi 1, Semanggi 2, Trisakti.
Tapi lu sendiri kalau misalnya mau sparring gitu.
Seperti ini baru pertama kali kita alami ya.
Selamat malam teman-teman Abbas Talk. Kalian semua masih mendengarkan gua Vincent dan ada Abu Christian.
Ini juga mungkin salah satu ujian.
Kritik atas keputusan itu memunculkan lagi istilah politik dinasti.
Cuma kan cuma satu kali pertandingan kan.
Dia dulu kan main di Casper juga kan.
Tampak kedua tim akan bermain imbang.
Di antaranya adalah perguruan tinggi di Pulau Jawa dan juga di sejumlah pulau-pulau lain di Indonesia.
Jadi memang kita ada banyak sih sebenarnya, nggak cuma satu orang atau gimana. Gitu.
Dan sebenarnya fungsi kita lebih banyak juga tadi yang tadi Mas Aki bilang mengkoneksikan atau kepada investor.
Terima kasih atas bincangnya pada siang ini Ibu Fepti Febriani.
Untuk PUBG Mobile Team, jujur kita luar biasa sekali prestasinya, patut diapresiasi sangat.
Now the Omicron cases in Indonesia.
Ketika dibuka, rumput laut dan tiramnya melimpah.
Kalau kejurnas waktu itu gue sih ingat karena emang posisi gue dulu kan power forward kan.
Jadi di sini kita bisa lihat bagaimana kita bisa mendampingi misalnya yang memiliki homestay.
Kalau di perkotaan mungkin masih bisa diandalin.
Menurut Anda, apakah peran Kompolnas sudah cukup maksimal dalam kasus ini? Di
Kan ada jangka waktunya. Jadi perkiraan saya paling lama itu 3 bulan akan dilimpahkan, tapi bisa juga apa.
Yang nilainya di luar batas atau seperti apa, Pak?
Kan kalau di Buksi lu masih tetap bayar. Jadi bukan pure beasiswa lah maksudnya.
Oke, ini baru analisis awal, ini baru peringatan awal dan kita akan ikuti nanti informasi dan juga perkembangan-perkembangannya.
Untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Seringkali ada keberulangan kekerasan dalam kasus-kasus ini.
Jadi sebenarnya mau alpha, mau beta, mau gamma, mau delta, apalagi omikron,
Bekerjasama dengan kawan-kawan kelurahan dan kecamatan untuk lingkungan RW dan RT di sini.
Karena kan yang di Pangandaran kan terdapat di selatan Jawa ya.
Anda bisa bayangkan berapa banyaknya uang yang dibakar menjadi sampah selama masa kampanye ini.
Mudahan wabah ini tidak membesar, apalagi seperti pandemi lainnya.
Apa yang bisa dilakukan untuk mencegah kerugian ataupun kegagalan investasi mereka?
Anak Usia Dini atau PAUD yang kurikulumnya berbasis lingkungan.
Tadi kita menggali potensi sumber daya alam dan sumber daya manusia di Gang Hijau Sumara ini.
Bukankah pendidikan itu bukan hanya sekedar mengajar atau belajar di kelas,
Bagaimana CNN Indonesia melihatnya hal ini?
Ya, tentu saja itu baik untuk yang di lockdown.
Ini juga mohon dihindari untuk sementara.
Bikin lingkungan juga lebih nyaman.
Biayanya ini gak sih hitungannya murah kah, standar atau mahal gak sih?
Di sini para pengunjung dapat menunggangi kuda, khusus anak-anak juga dapat menunggangi kuda poni yang menggemaskan.
Besaran denda dihitung berdasarkan volume pemakaian air tertinggi dalam sebulan dikali tarif progresif dikali jangka waktu pencurian.
Jadi isi command center ini adalah yang pertama adalah pusat informasi desa.
Intinya adalah untuk perbaikan, untuk rehabilitasi pabrik-pabrik ya.
Kita berizin untuk buat pintu.
Dan memang Raja Juli memang mendapatkan beberapa atensi lebih daripada netizen.
Saya fokus kuliah dulu.
Tapi per seri tuh jangan cuma dapat dua kali pertandingan.
Nah, kemudian bagi teman-teman yang sudah punya tato, jangan menambah lagi karena tato itu memang candu kalau sudah pengen.
Memudahkan dan untuk wisatawan muslim dari Indonesia dan seluruh dunia. Gitu.
Dan apa namanya ini posisi apa namanya Pak Johnny Plate sebagai menteri yang harus memberikan contoh dan harus menghormati hukum justru sebaliknya ya.
Sehingga tidak hanya manusia yang bekerja di security ataupun di jasa pengamanan, namun juga satwa-satwa ini juga bisa bekerja.
Halo Mbak, kalau di sini baju yang mana sih yang paling laku?
ASN, kemudian juga beberapa pasien yang saat ini sedang akan mendapatkan pelayanan kesehatan.
Tapi Kak, kalau ngomongin center kan sebenarnya makin ke sini makin kayaknya agak kurang juga ya.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta memang mencatat bahwa ada peningkatan pasien cacar monyet atau monkeypox di DKI Jakarta.
Tapi ya jatuhnya seangkatan lah.
Kalau Coach Nawi di Bandung, dia masih ada kepentingan di Bandung. Jadi dia sejauh ini masih di Bandung dulu sih.

Karena saya ingin meluruskan dan juga memberikan informasi kepada publik.
Ya saya yang bikin tuh, yang buat.
Bahkan di Tulungagung sekalipun ini adalah kakak beradik di mana siblingnya ini justru.
Tapi mungkin saya akan ke Mbak Mei terlebih dahulu.
Algoritma dari para yang digunakan oleh para penyedia dengan indikator-indikator sehingga akan apabila dengan indikator dimasukkan akan menuju ke tingkat risiko dan penentuan tarif yang bisa jadi akhirnya sama hasilnya.
Operasi Negara 7 beroperasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Nah, ini tergantung daripada berapa lama Anda akan menyicil paylater tersebut.
Kepada Pak Dandim dan jajaran Forkopimda.
Bertemu dengan pemuka agama tertentu.
Jadi penyu tokek penyu hijau itu ininya ini putih untuk.
Kini, Awam Prakoso terus menjalankan misinya, menambah kampung dongeng di Indonesia.
Serta rutin melakukan cek kesehatan darah setiap 6 bulan atau
Kan bener-bener banyak banget kan.
Apakah pelayanannya dihentikan untuk sementara atau seperti apa?
Jadi kayak bisa ngeliat pelatih tergantung lokasi di mana, terus tinggal ngobrol, tinggal tinggal apa? Hmm, hmm, hmm. Tinggal konsultasi terus tinggal booking.
Kalau fintechnya harus head to head dengan konvensional bank.
Kira-kira gaya artis siapa atau idol atau bintang siapa?
Crisis and our housing system in Australia is fundamentally broken. Namun Menteri Perumahan Federal Julie Collins.
Bagaimana kita melihat ini menjadi salah satu tantangan.
Membentang sepanjang 765 meter bagaikan permadani di dekat muara Sungai Bajulmati.
Apa namanya, campaign di mana-mana.
Kalau kemarin Kapolri bisa menjadikan kemarin rapat dengar pendapat itu menjadi momentum.
Memfasilitasi itu, bagaimana bisa membantu sekolah, bagaimana program internet ini bisa dijalankan dan bisa dinikmati di sektor pendidikan.
Especially this year, or maybe going into 2022, is
Menjelang akhir 2022, Nur Rohman dan puluhan warga lain di wilayahnya.
Ada berapa hari, ada berapa pertemuan yang harus aku hadiri.
Chong Wei. Pemain bulu tangkis si Chong Wei.
Bakteri ini dapat menyumbat kelenjar minyak pada kelopak mata.
Juga mempelajari perilaku kupu-kupu.
Dan tahun depan Marquez Brothers atau kakak beradik Marquez ini akan tampil di Gresini Racing.
Naik pesawat Jakarta pukul berapa, aku harus tidur pas Jakarta tidur.
Selanjutnya dimasukkan ke dalam backlog yang telah didiamkan semalam.
Iya, nggak terlalu ngedown lah, maksudnya nggak terlalu turun banget.
Dengan membeli tiket seharga Rp40.000 per orang,
Fitnah. Tapi yang deketin udah ada.
Tangis kesedihan pasangan suami istri ini tak terbendung melihat tubuh kaku putra mereka, Davari Tegar Al-Fatih.
Dan semoga juga mereka yang belum terkena diabetes ini bisa menjaga pola hidup sehat agar tidak terkena.
Atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Untuk yang tumpukan sampah itu, lahan yang buat pembuangan sampah kita jadikan.
Pelatih IM, tapi dia tuh kayak.
Bumbu rahasia jangan sampai tahu gitu ya. Iya. Iya.
Pelayanan air bersih yang tidak memuaskan juga dialami oleh Octavia Puspita.
Di sana lebih diterima karena brand saya sudah ada di hati mereka.
Melakukan kerjasama dengan kita.
Sebenarnya kami baru tahu gitu kondisi warga-warga yang ada di sekitar gitu.
Martinus tertarik pada serangga dengan sayap beragam warna itu karena hobi memotretnya.
Akan memberikan rahmatnya bagi kita semua.
Sehingga demokrasi nggak bisa berjalan dengan baik.
Yang penting sesungguhnya adalah bagaimana mitigasi wilayah-wilayah lainnya.
Dan saat ini krisis bahan pangan terutama ya di jalur Gaza sangat tragis.
Yeah, of course we don't hope for that ya. Not big, not you know it's
Mudah-mudahan sehat selalu, banyak dukungan untuk Ibu dari Indonesia.
Bu Fepti, saya minta juga dari Anda bagaimana agar tidak panik dalam situasi gempa yang terjadi.
Di mana mereka melakukan penawaran yang mirip dengan entitas yang legal.
Artinya tidak boleh kita hanya sendiri saja yang jadi bintang.
To attend meeting offline, for example.
Untuk kalau pendokumentasian atau semacam data gitu untuk spesies atau jenis.
Terus ada yang ngasih aja, monggo gitu.
Tapi kembali lagi masyarakat tidak perlu panik.
Dan selamat malam teman-teman Abastalk.
For example, when the first case is found in Indonesia, for example.
Apakah betul akan membuat bisnis ini jadi kian laris manis atau hanya semata jadi pemanis?
Oleh mahasiswa sebagai tempat penelitian.
Apakah sudah sejajar dengan ibu kota negara lain yang ada di luar sana?
Kemudian juga kita sudah semakin meningkat penerimaan negara bukan pajak dari kawasan-kawasan konservasi dari pemanfaatan yang memang berkelanjutan.
Harga sewanya pun bervariasi, mulai dari Rp40.000 sampai Rp150.000.
Gak ada, gak ada. Emang kebanyakan kalau sekolah swasta yang asrama di sana emang kebanyakan tuh sengaja pengen menjauh dari yang lain, emang buat benar-benar fokus sekolah sih.
Sebelum menyantap olahan leftover food karya Chef Daril,
Yes, right. And people.
Hanya dengan menambah Rp10.000 dari harga grosir, Anda bisa membawa pulang baju yang dipilih.
Yang menjalankan bakti ya harus bakti.
Orang kan tadi Anda sebutkan, orang kalau sudah emosional nggak peduli harganya.
Sistem rujukan yang sudah berlangsung ini bisa diterapkan untuk eskalasi kasus tadi.
Mau ke mana juga, orang semuanya juga pada tutup ya kan.
Robotic surgery juga membuat pekerjaan dokter lebih efisien dan tidak cepat merasa lelah saat melakukan pembedahan.
Para dokter juga mengimbau masyarakat untuk tidak memaksakan penggunaan antibiotik.
Center murni gitu yang bisa ngedobrak bawah gitu.
Sekitar 10 kasus lebih banyak daripada tahun lalu itu.
Ini baru dari satu wilayah.
Anda tidak harus tadi bikin kartu.
Wawan tergeletak tidak bernyawa.
Gambarannya saat ini Anda melihatnya situasi seperti apa, Pak Bambang?
Pula. Kau memang sudah gila ya, Pak.
Tapi memang data itu tidak mungkin tidak dipertukarkan.
Dan 21% merupakan laki-laki berusia 30 hingga 39 tahun.
Dan desain interiornya pun sangat menarik.
Termasuk hotel tempat para pemain dan ofisial peserta Piala Dunia U17 menginap.
Oh, biasanya udah kalau uni ya berarti ya? Iya.
Campuran serbuk kayu selanjutnya didiamkan selama satu malam hingga mencapai suhu ruang.
Saya kira tidak akan ada yang bersikap seperti itu ya.
Makanya zaman sekarang kalau seorang pemain big man itu nggak dominan.
Penyakit autoimun merupakan suatu kondisi di mana sistem imun tubuh manusia atau antibodi melawan tubuhnya sendiri.
Kan gue ketemu si Juan masih main di Rajawali.
Ada situasi yang baru mulai seperti ini.
Sehingga bisa menarik minat dari para milenial untuk mengenal batik Cirebon.
Entah badan pengawas atau bagaimanapun, yang penting ada tim independen. Dalam ini kan.
Ulang tahun menjadi Jakarta Hajatan. Pak Yos.
Pesan Anda terhadap semua warga ibu kota.
Politik ini tidak menjalankan mandat Undang-Undang Partai Politik. Apa mandat dari Undang-Undang Partai
Melalui akun Instagram Sekretaris Kabinet,
Yuhu, berikutnya jeroan yang sebelumnya sudah direbus bumbu dan digoreng ini disajikan dengan kuah dan nasi putih.
Pala, pala. Soalnya dalamnya bunyinya kayak gitu. Oh gitu.

Terus Mas Bagyunya pindah ke Indonesia Patriot.
Hal tersebut diungkap Presiden saat bertemu dengan Chairman VinFast, Pham Nhat Vuong.
Kita tahu beberapa brand atau produk Amerika sendiri bahkan sudah menggaet ya.
Oh, dari situ akhirnya lu kayak.
Saya sama suami saya kompak untuk melakukan gerakan konservasi kupu-kupu.
Gak ada, belum, emang mikirnya emang nggak mau main di sini sih.
Yaitu vaksin rabies yang diberikan dari Dinas KPKP dan juga bekerjasama dengan Sudin KPKP Jakarta Utara di setempat.
Dengan berlatih teknik vokal dan berupaya mengkreasikan beragam suara.
Itu di perusahaan solusinya.
Apa yang telah dikeluarkan oleh Pusat Gempa Nasional ini.
Karena penularannya bisa melalui pernafasan.
Oke, belum tepat kalau misalnya kita menyimpulkan case fatality rate-nya.
Namun perputaran uang besar industri pornografi diduga tidak serta-merta bisa dinikmati studio film porno besutan sutradara IR.
Menyinggung masalah hak asasi manusia, menyinggung masalah lingkungan, dan seterusnya.
Badan POM, Badan Pengawas Obat dan Minuman. Karena badan inilah yang memberikan kajian-kajian untuk memberikan.
Oh ya, dari sini kita juga bisa menikmati pemandangan Sumedang 360 derajat dengan sederet view gunung di kota tahu ini. Kalau di Sumedang itu ada namanya Bubur Lampong Persemoga.
Untuk dikonsumsi saat ini?
Kalau ngelawan juara DBL Jakarta di tahun lu ya?
Jadi sebelum kawasan konservasi ini bisa dibentuk,
Oh itu BWB tuh lu 2018, 2019 nya kan si Angie sama si Dede ya?
Tapi saudara lu atau oma opa lu gitu ada?
I love this brand of
So this is a good indication that.
Kemarin kita ngobrol sama si Marcel Bonfil ya.
Oh, jadi di skalanya diperluas lagi.
Dan 50% di wilayah zona non-merah dengan protokol kesehatan ketat. Tim Liputan.
Maka apabila dongeng ini menjadi semarak, menjadi gerakan yang betul-betul mengakar rumput.
Kalau sekarang itu memang alhamdulillah lah, Mas.
Tabungan, buku tabungan, kita masih kecil.
Kenaikan harga mencapai 2-3 kali lipat dan.
Sehingga mengganggu ekosistem laut.
Organ dalamnya ditemukan dalam kondisi yang normal.
Jadi saya betul-betul penasaran.
Walaupun di tengah sinyal.
Kadang gue udah males ke lapangan, didatengin ke rumah, diajakin latihan.
Kenaikan harga kedelai yang merupakan bahan baku tahu tempe.
bisa bikin ada ruslan sih cuman kayaknya sih belum yakin encourage alexa ngobrol nggak
Itu adalah yang membawa nama.
Intinya bukan memasukkan kepolisian pada.
Apakah ini lawan NSA mereka bisa menang atau telan kekalahan ke-6 beruntun nih?
Bukan berarti penyu makan terumbu karang, enggak.
Karena memang secara size juga dia gede banget kan.
Ada nuansa nepotisme di sana.
Salah satu kendala dalam proses penggalian adalah
Dan menurut saya ini film yang luar biasa pengalamannya bagi saya.
Selama 21 hari, para jemaah wajib untuk mengisi K3JH.
Tiga. Cuma tiga deh kalau nggak salah.
Tapi fintechnya ada yang peer to peer lending.
Jadi presiden, Ahok jadi gubernur.
Kawasan Pantai Bajulmati sendiri dijuluki sebagai ibu kota penyu.
Kalau kita berbicara tentang Indonesia 2045, ya, di mana kita menjadi negara nomor 5.
Sehingga tekanan air yang melewati pipa pelanggan kecil.
Tapi tadi sempat ngomongin Garuda ya bu ya.
Tapi melihat perjuangan kemarin teman-teman di SEA Games 2021, gimana dengan hasil ini?
Sari memperoleh beragam gagasan agar bisa menyebarkan manfaat kepada orang-orang di sekitarnya.
2018.
Itu karena bokap atau nyokap yang suruh berarti?
Banyak belajar, saya sampai nanya ke keluarga.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa saat ini Kapolri kehilangan kendali terhadap anggotanya.

800 keluarga yang tinggal di Muara Baru.
Kain motif batik pada waktu itu.
Kalau sekarang ya rata-ratanya mungkin 500 juta.
Ibu kota kita menurut saya sarana prasarana juga sudah cukup memadai ya.
Jadi emang pengen melestarikan budaya Sunda, salah satunya di bidang kuliner ini gitu.
Peta ekonomi digital kita.
Ada yang self certified, ada yang Muslim friendly.
Dibuka, dimasukin ke sini.
Bagi pembuat wisata atau pelaku wisata ini.
Backlog wajib dikukus selama 12 jam dengan suhu 100 derajat Celcius.
Ini tentunya menjadi sasaran edukasi kita kepada mereka agar bisa lebih waspada.
Selain imunisasi juga setelah
Ada teman-teman dari kelompok lain, misalnya dari Kawanua ya.
Berarti dari Garudanya sendiri ada program untuk latihan di rumah nggak sih, Kak?
Maka Anda tidak bisa melakukan apa-apa lagi.
Kemudian bagi secara kesehatan juga tidak bagus buat kesehatan kulit.
Memperkuat lagi dengan melihat potensi pengembangan ekonomi yang lebih berkelanjutan.
Sampai penelitian nanti akan diumumkan.
Agar pedagang tak hanya berdagang secara konvensional.
Dua nyaman, lu pakai.
Sejak Sabtu 28 Mei 2022, perubahan rute terjadi pada lintas Bogor, Depok, Nambo.
Apa ya berarti? Mungkin gue nanya ini satu sih. Si Indonesia Patriots berarti sejauh ini gak ada kabar lagi nih untuk ke depannya nih. Belum.
saiful diberi penghargaan ke penjara selama lima tahun dan dedekat ke penjara selama empat tahun
Misalnya lu habis 3 point gitu terus selebrasi yang tiga apa jari lu tiga atau apa gitu.
Masyarakatnya prismatik ya. Eh, pemilih rasionalnya juga sedang tumbuh kembang, berkembang yang di urban, tapi yang di pedesaan, yang di rural juga cukup banyak.
Tapi justru harus ditantang lebih kreatif.
Atau pada Australia Day. Sekitar 60 pria yang sebagian besar mengenakan masker dan pakaian hitam dicegat di stasiun North Sydney oleh lebih dari 20 petugas polisi.
Air yang sudah diproses.
Kalau ada penyakit penyakit baru seperti ini, data harus dikumpulkan dari waktu ke waktu.
Di Jakarta yang ambil bagian.
Korika harus memberikan nilai kepada komunitas.
Ataupun juga.
Kreatif dan sangat produktif ya.
Apa itu pandan laut dan sebagainya.
Kemudian kurangi konsumsi makanan mengandung gluten seperti terigu dan gandum.
Ya pokoknya kayak 71 enggak ya? Oh, 71.
Akhirnya pandan laut ini ditebangi.
Jadi saya kira itulah yang membuat masalah keberlangsungan kebijakan selama ini.
Donat juga cocok disantap dengan cara dicelupkan ke dalam susu atau kopi dan dikonsumsi sebagai camilan.
Nah, kemudian askingnya itu orang akan cari informasi lebih lanjut.
Dengan berakhirnya kerjasama tersebut, semua aduan dan penanganan keluhan layanan air pipa.
Liga belum tahu mulainya kapan kan, jadi.
Jadi kalau Anda beli 10 kg jamur tiram basah nih,
Maka sebagian kecil saja masuk rumah sakit, ini sama juga dengan yang kasusnya tidak terlalu tinggi tapi berat.
Setiap bulan, siswa berusia 12 tahun ini bisa meraup keuntungan sekitar 2 hingga 3 juta rupiah.
Emang sih awal-awal ya, awal-awal pandemi itu.
Proses seleksi yang dia terabas. Nah, itu yang bisa dilakukan. Di samping itu juga Track record, kemudian. Track record ya.
Kalau uang channel itu satu caleg ngasihnya berapa juta atau berapa puluh juta sih?
Atau datanya akhirnya dicuri itu gimana Prof melihatnya?
Bus inilah yang digadang-gadang akan menggantikan tugas tram di Jakarta.
Ketertarikannya menjadi pengajar membuatnya terjun menjadi relawan pendongeng.
Begitu masuk ke taman bunga sekaligus taman rekreasi.
Namun menariknya, insting seekor penyu membuat ia kembali untuk bertelur di tempat pertama kali ditetaskan.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Tebas.
Personalization is also customized for their.
Cuman yang parah itu.
Tapi seperti tadi kami sampaikan,
Baru udah habis itu 8 bulan, 7 bulan baru 12 pemain.
Bersama dengan Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Oke, mungkin strategi ini juga bisa kita curi kalau positif nggak apa-apa.
Ke depannya pokoknya Korean Corner siap menerima undangan dari KTO untuk bisa jalan-jalan bareng ya ke Korea Selatan ya.
Pemahaman mereka dan besarnya perhatian mereka terhadap situasi politik tanah air.
Atau juga ini makan dengan sensasi deg-degan karena dilayani dengan kasar.
Supaya mengarahkan ke depan itu menguat.
Jalanin aja.
Sejarah Laweyan dimulai ketika Kiai Ageng Hanis bermukim di Desa Laweyan.
Kita pahami dulu dengan logika kita.
Dan saya akan mengajak Anda sebelah sini.
Dengan dada berlubang bekas tembakan peluru.
Kalau dia bilang posisi 5, coba ke Filipina. Jauh lah tingginya dengan pemain Filipina, posisi 5.
Nah, akhirnya sempat terbesit untuk membuat kebun dapur.
Kayak kapan lagi gitu kan main basket.
Termasuk penggunaan tempat-tempat umum lainnya bersamaan, seperti kolam renang, tempat bermain anak, indoor, playgroup, dan lain-lain.
Dan ini tentunya akan menjadi fokus kita di 2024 dan 2025 nanti.
Berapa besaran stimulus berupa dana yang mungkin akan diberikan besarannya kira-kira, Pak? Seperti itu yang
Iya, KU12 gue main di Casper.
Ketan, gorengan, roti, dimsum, hingga makanan berat seperti bakmi serta nasi uduk.
Sebagian area Taman Kupu-Kupu merupakan milik pribadi Herawati dan sang suami Ansori.
Wah, ini menarik sekali ya, Mbak Prita.
Dan kami juga siapkan dapur umum.
Jadi White Ghost ini merupakan salah satu cikal bakal daripada paylater.
Cuman biasanya yang agak kurang koordinasi itu kayak guru-gurunya gitu.
Dengan teknik robotik ini diharapkan masyarakat Indonesia.
Kita melihat mereka ada di media.
Asalnya itu gimana, Bu, dari biayanya, Bu? Kan awalnya bagaimana terus sampai bisa sebesar ini?
Berbulan-bulan melaksanakan kampanye dan sosialisasi dengan harapan bisa meraup suara.
Antusiasme masyarakat yang berangkat ataupun menggunakan kereta tersebut cukup tinggi ya.
Dikeluarkan oleh investor yang lama. Kan begitu.
Ia mengeruk sisa daging ikan yang menempel di tulang.
Saya selalu ingin menangis kalau dan terharu kalau ditanya.
Terima kasih atas informasi Anda, Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy asal Indonesia.
Tentu tidak bisa dilepaskan dari perjuangan panjang.
Kayak sekarang kan Antetokounmpo gitu.
Oke, bukan berarti tidak punya faktor resiko yang tinggi ya Prof ya.
Sudah mencapai 79 investasi ilegal. Nah, ini menggambarkan memang sampai dengan saat ini penawaran-penawaran investasi.
Gue nonton di perjalanan sama adek gue. Itu kan.
Nah, aku semai, nah itu kurang lebih 2 minggu pertumbuhannya.
Aku nggak pernah mau sih disenioritasin gitu.
Semua yang reaksi yang positif.
Maksudnya persiapan lewat CV, kirim video lu tanding juga ya.
Dalam arti terumbu karang tadi kan bisa mati karena banyak faktor ya.
Tapi wow, memuaskan sekali.
Kemudian ya market Indonesia menanggapinya dengan cukup baik.
Number three, when we break down, ya, when we break down into commodities.
Berdasarkan data dari UKK Endokrinologi Anak dan Remaja PPIDAI, jumlah anak dengan diabetes mellitus tipe 1 berusia di bawah 18 tahun.
Asosiasi pengusaha yang ada di sana.
Dengan rentang harga mulai dari Rp6.000.
Nah, selanjutnya udah bertelur, aku panen tuh telurnya.
Di musim bertelur tahun ini yang dimulai sejak bulan Februari hingga setidaknya pertengahan Juni.
Menjadi lebih tinggi dalam makanan kita.
Kemudian juga tadi saya melihat.
Ini babat dan ususnya nggak amis sama sekali.
Apakah sudah sesuai sebelum dicampur ke air?
Selamat sore Pak Bram, kabar baik.
Tapi produsennya mesti siap jangka panjang.
Dapat mengakibatkan dampak penurunan muka tanah di Jakarta.
Cuma sekarang bagaimana cara menyampaikan sebuah pesan itu dalam genre horor misalnya seperti itu.
Bertenaga 7000 cc.
Kalau tadi kondisinya ketika datang dari laut itu masih di dalam cangkang dan juga berlumpur.
Mas Fajar, kalau melihat sudah masuk dalam Bucheon Festival film gitu.
Jangan kasih jersinya gitu ke aku.
Sampai beberapa hari kemudian baru menyatakan bahwa membentuk tim khusus itu.
Kita ingat ada istilah badai sitokin, ya, dan itu akan lebih besar terjadi pada pasien-pasien diabetes.
ucapan duka kita berita kehilangan yang pertama komunikatif
Perilaku politik jenis ini dekat dengan korupsi, kolusi, dan nepotisme KKN.
Yang berada di bawah naungan presiden dan kewenangannya diatur dalam peraturan.
Tak hanya makanannya, tempat ini juga memiliki beragam minuman favorit seperti wedang uwuh.
Bali and Nusa Tenggara was heavily affected because of the COVID.
Kayak misalnya dari secara skill atau dibandingin dulu ya kan.
Atau juga ke gudang milik Pemprov DKI di Pulomas.
Iya, bener bener gila banget. Lawan Asal itu dia.
Modal para anggota pun diperkirakan miliaran rupiah.
Abdul Haris Almasyari menyatakan.
Jadi jangan sekali-kali mengambil pinjaman berdalih untuk berinvestasi.
Pak Hamam, terima kasih banyak.
Sehingga air itu penuh di dalam pipa.
Kesalahan bisa saja terjadi tidak hanya karena human error atau keteledoran pekerja.
Bukan minuman ya, serbuk nanti dimasukin ke gelas gitu.
Dan proses evakuasi masyarakat ataupun pasien dari rumah sakit ini bisa berjalan dengan lancar.
Ketika putra sulung Presiden Jokowi lolos dengan jalur keputusan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi banyak juga yang ikut ya, gue liat ya.
Muncul sempat beberapa kali letupan kecil ya.
Kita akan sedikit menelisik seperti apa sih sebenarnya kalau kita bicara dengan paylater.
Kita juga akan melihat apakah ada perilaku dari para penyedia peer to peer.
Yang sejak beberapa bulan belakangan ini.
Masih bersama kami di Secret at Newsroom, masih bersama saya Tiffany Raitama. Kalau tadi
Profesor Politik Islam Global di Universitas Deakin Greg Barton mengatakan.
Kue lebaran, kita buatnya kue tahunan. Tapi kalau ada yang pesan.
Saya pernah ada suatu kasus yang terkait dengan orang yang selama ini disebut sebagai salah satu kepala mafia lah gitu ya.
Terima kasih Prof sudah bergabung dengan kita sore ini.
It's more kind of like a prepackaged snack. Oke, prepared.
Jadi di sini selesai makan kita pasti akan selalu disisir.
Apa yang harusnya dilakukan oleh mereka.
Ya kita jangan mengekspektasikan seperti itu sih ke Bibo ya menurut gue ya.
Klasik itu pastinya satu banjir ya.
Karena kakakku tuh sekolah di SMA 3.
Taruhlah 100 juta mengalir ke ekonomi lokalnya 50 juta.
Apalagi kita melihat di skup yang lebih besar.
Jadi kami modifikasi sedemikian rupa sehingga menjadi satu bentuk motif yang batik tapi modern, tapi tidak terlalu yang tradisional banget, tapi tetap kontemporer seperti
Setahun kemudian, KPK kembali menangkap Saiful dengan kasus baru, yaitu gratifikasi dari kepala dinas, camat, kepala desa, hingga pengusaha senilai 44 miliar rupiah.
Nyiapin amunisi terkuatnya lah.
Time, I think we cultivated an understanding of what the problems within education.
Nah, yang lain adalah kami mengingatkan pada masyarakat.
Yang mungkin butuh untuk pemeriksaan kesehatan ataupun juga butuh untuk pelayanan kesehatan yang lain.
Themselves. Okay, wow. It sounds like a really breakthrough.
Yang mengungkap betapa dalamnya krisis yang melanda sistem perumahan di Australia.
Nantinya akan jadi rookie-nya Fever gitu.
Ya, to support the vulnerables. I think now the government's
Dan pengguna jalan dengan kategori tujuan mendesak.
Faktanya, donat dan bagel adalah makanan yang berasal dari benua biru.
Tapi mungkin gue pengen nambahin di Prawira itu mungkin ada nama yang
Air tanah merupakan alternatif bagi warga di Jakarta bagian selatan.
Ya walaupun udah gak basket, pengennya sih di Bandung gitu tinggal.
Kita mengenal kalau belajar sejarah Cina, dinasti ini, dinasti ini itu kuat sekali.
Jadi susunannya di dalam ember ini.
Terus misalnya temen kasih bikin situasi open set gitu.
Nah, apakah kita bisa kaya dari utang produktif?
Kenaikan harga kedelai adalah dampak.
Hewan kupang akan mudah ditemui di daerah berombak kecil.
Otoritas yang paling kompeten untuk memberikan data.
Apalagi sekarang GMC bikin gor gitu kan.
Atas perlindungan data pribadi yang selama ini tak memiliki payung hukum yang jelas.
Saya cobain rasa jeruknya ya Mas ya.
Cuma kok nggak enak kayaknya badannya capek.
Siapa-siapa saja gitu ya, atau mereka yang memang membutuhkan aktivitas dongeng ini gitu.
Iya bener, yang masih jejaka siapa? Reza. Reza.
Vegetasi, jenis pasir, suhu, serta kondisi ekologi lainnya yang pas.
Tapi ini penyu yang paling jarang di jurusan saya terutama.
Hanya di Balik Cerita.
Di Mandalika, jor-joran pemerintah pusat.
Mulai pembersihan jalan dari dedaunan yang jatuh.
Tetapi artinya yang harus kita waspadai adalah kondisi di mana COVID-19 ini masih ada.
Tidak ada pergerakan dari anak muda ya siapa lagi.
Dan juga memastikan misalnya budidayanya ini tidak merusak karang.
Karena memang lebih dari 1,9 juta warga mereka meninggalkan rumah mereka untuk mengungsi ke tempat yang mereka anggap aman sebenarnya.
Hang Tuah sama Pacific.
Nah, untuk itu pemerintah melalui Kementerian Kesehatan mengambil langkah konservatif.
Solo, Jawa Tengah.
Nggak tahu kan apa masalahnya gitu kan.
Mereka dapat bertahan hidup, bereproduksi, dan berbagi gen resisten.
Dan figurnya aja lebih tepat, lebih mengarah lagi pada capres gitu.
Need to make sure that we protect and safeguard the effectiveness of those antibiotics we have.
Atas perintah Bapak kepada PUPR saat itu.
Karena menggunakan minyak goreng yang dapat memicu kolesterol.
Selain menjadi pusat aktivitas warga lokal,
Cukup ya sangat tinggi lah jatuhnya untuk rata-rata tim gitu kan.
Dan mereka cenderung menutup mata dari apa namanya.
Maka proses mendirikan Taman Kupu-Kupu Gita Persada pun berlangsung layaknya siklus kehidupan.
Dan beberapa kali kita konsul juga memang saya.
Pasar yang paling potensi adalah pasar-pasar Timur Tengah.
Cuma dia nggak bisa ngomong di lapangan kalau menurut gue ya.
Gua anak Bandung kan, gua di Bandung gitu, pengen masuk ke sana, pengen masuk tim basketnya gitu, ada seleksinya gak sih?
Omongannya nggak bisa marah banget lah.
Saya ingat tahun 2019 itu presentasi di PBB mengenai
Susah gak sih di adaptasinya di? Biasanya kan kalau misalnya level SMP, SMA gitu kan.
Oleh menteri itu sejumlah itu, tapi nilai proyeknya 8,3.
Artinya edukasinya Kak Awam terkait dengan
Banyak orang yang mengeluhkan terkena gejala masuk angin.
Meminta ke masyarakat, media sosial.
Rumah gadang berjejer rapi di kiri kanan jalan perkampungan Minangkabau.
Sehingga banyak warga yang mendirikan tenda-tenda mengalami kebanjiran sehingga mereka tidak bisa beristirahat.
Pertama karena dia hepatitis A yang tiba-tiba ya, kemudian cepat menjadi berat.
Kita juga bangga, apresiasi tinggi untuk teman-teman yang sekarang masih ada di Korea Selatan.
Isinya serat. Jadi lumayan tinggi di situ.
Dengan tujuan kita berharap bisa menurunkan frekuensi serangannya, durasi serangannya, intensitas serangannya 30-50% dari yang awal.
Oke, Pak Emil, ini harus diluruskan ya karena di daerah Anda.
Karena semangat atau reaksi yang terlihat ketika dengan wafatnya Ratu Elizabeth II.
And recruiting, we need many, many.
Easier. I guess you mentioned earlier on.
Kaldu jamur ini merupakan penyedap yang terbuat dari jamur yang dikeringkan.
Sementara itu, daging domba memiliki kandungan lemak yang tinggi hingga 21 gram.
Syarat tertentu sebetulnya tidak ada.
Antropolog Universitas Indonesia Irwan Martua Hidayana menilai.
Dan menuju ke Padalarang.
Halamannya asalnya dibawa-bawa ke sini kan.
Nah ini kalau misalnya kita abis research juga nih ya Chen ya.
Saya kira tidak harus tidak demikian.
Ini kasusnya sekitar 200-an tadi sudah disampaikan.
Jadi memang banyak hal yang memang masih harus kita monitor dan kita perdalam ya.
Percakapannya lebih banyak soal apresiasi, mengucapkan selamat gitu.
Betapa buruknya keadaan yang terjadi saat ini.
Kegolan pertama buka baju, hujan-hujanan hajar gitu.
Untuk membeli apartemen ataupun rumah, lalu nanti disewakan kembali, lalu menjadi passive income seperti itu ya.
Ini akan menjadi anak-anak yang tidak hanya cerdas secara keilmuan, tetapi juga secara etika.
Itu tahun 2001-nya saya MVP sana.
Kemudian nanti pihak kepolisian ini bisa menyelidiki.
Biaya sambungan yang dikenakan sebesar 1,4 juta rupiah.
Untuk lapak desa, jadi masyarakat bisa memposting produk yang mereka miliki untuk dipasarkan di website desa.
Ya, saya rasa kita perlu lihat akar masalahnya ya, bukan dari studi turnya sebetulnya.
Mike kan pas pertama ke NSA kan molat.
And I'm sure if we
Jadi anti klimaks gitu loh. Jadi kayak yang tadinya kita biasa, oh udah tahu nih begini-begini.
ada peningkatan jumlah investor pasar modal saja mencapai sembilan puluh tiga peningkatannya di juli dua ribu dua puluh satu ini
Perjuangan Timnas Esports Indonesia di ajang SEA Games 2021 di Vietnam telah berakhir.
Menjadi patokan kita menjadi tarif yang wajar ya.
Jadi kita bekerjanya tidak sekaligus gitu kan, bertahap, sedikit-sedikit.
Masa mau mempertahankan main di DBL?
Kuliner khas Jawa Timur yang dikenal juga dengan istilah black soup atau sup hitam.
Jadi saya tekankan sekali lagi bahwa ini bukan karena racun.
Daging cukup disajikan dengan kuah bening.
Dan tetap kita masih kasih tahu ke teman-teman semua yang lagi dengerin.
Nah, tingginya jumlah Gen Z sebagai pengguna paylater yang mudah dan serba digital tersebut membuka peluang peningkatan utang.
Dan haruskah kita khawatir terhadap potensi kebangkitan neonazisme?
Kelihatan langsung di atas. Kelihatan langsung.
Nah, gimana menyesuaikan tren rambut ala Korea ini dengan bentuk wajah?
Dari sesar Cimandiri posisinya cukup jauh, 9 km.
Bisa menjadi salah satu pilihan yang cocok untuk wisata religi Anda di bulan Ramadan.
Transjakarta ini kan mulai jalur khusus.
Bagaimana OJK bisa mengatur?
Satu porsi shawarma dibanderol Rp97.000.
Bahkan tidak sedikit di antara para turis tersebut berubah menjadi mualaf.
Jadi kita identitas kita juga sudah.
Supaya produk-produk yang keluar dari negeri ini pun harus sudah berbentuk.
Masuk ke area ini, pengunjung tidak dikenakan biaya masuk.
Baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Dan ini apa Chen, untuk mengakhiri obrolan kita sama Daryl, mungkin kita ada game sedikit ya Chen ya.
Di sepanjang terowongan terhampar untaian bunga berwarna-warni.
Selamat malam Pak Syahril, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kalau dari kita sendiri adalah mempertahankan DKI Jakarta bebas rabies.
Baru cuma ikut sekali ya SMA ya?
Melawan nomor satu adalah lihat rekam jejak para calon anggota legislatif. Cek siapa mereka.
Hari tenang dan pelaksanaan proses.
Jadi dia terdeteksi dapat 2 atau 3 bulan, dia sudah bisa mandiri.
Gini, sekarang kita mau ngomongin performa Alutfi di NSA Jakarta.
Itu sih kalau gue lihat dari Saiful Amir ya. Kalau.
Hingga 12 Januari 2024 ke dalam SBN.
Berarti pas awal itu pelatihnya coach.
Ke depannya model-model bisnis yang benar-benar berkelanjutan, yang baik, ramah lingkungan maupun melakukan proses perikanan yang berkelanjutan.
Jadi selama ini kok para wamen itu jarang sekali aktivitasnya tuh muncul di media sosial gitu.
Di lingkungan Kominfo. Nah, itu saya kira perkara yang lain itu bisa berkasnya dipisahkan. Tetapi.
Kali ini saya akan mengajak Anda melihat ke belakang.
Kalau dulu bisa, kalau sekarang mah nggak bisa kayaknya.
Jadi Pak Cecep, kalau kemudian di Indonesia kita melihat ini, atau kalau saya pribadi melihat ini sebagai budaya.
Jadi jelas sekali rumusan Yoweri Museveni ini.
Poin interest terhadap destinasi wisata.
Oke, santai aja. Oke, lu dulu, Bo. Statement pertama.
Gak usah maksa, healing semuanya dulu.
Jembatan gantung sepanjang 150 meter ini dibangun oleh Kementerian Pekerjaan Umum.
Bagi orang-orang spiritual ataupun kejawen ataupun orang-orang Jawa.
Tanggal 1 sampai 29 Oktober jam 3 lagi.
Cuma anak anak di mes tuh masih jaga kondisi kayak nge gym di mes.
Ahli menyebut daging kambing sangat baik sebagai sumber protein.
That we are seeing a lot more foreign.
Maka pertimbangkan lagi jumlah kuliner daging kambing pada hari raya.
Selamat siang, Angga, sejauh ini bagaimana penanganan kasus ini oleh polisi? Apakah sudah ada warga mungkin yang melapor?
Kayak emang di sini tuh bisa buat serius gitu.
Disarankan untuk berkonsultasi dengan dokter.
Menurut dia, COVID-19 justru memberi ruang untuk membuat kreasi baru penyampaian dongeng sehingga kiprah ayahnya berkembang.
Bagaimana kemudian Kementerian Kesehatan memberikan sosialisasi ini?
Found what we call the product market fit. They get some traction, but they actually don't know the reason why. They don't know the
Karena jangan sampai batik yang menjadi ciri khas Indonesia ini digantikan oleh printing.
Kalau santan itu kayaknya dari pagi sampai sore itu udah pasti buang kalau susu.
Nah, ini kalau orang pendek nggak pakai motong gitu.
Selamat sore semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore semuanya. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Gita pun menyarankan untuk mengombinasikan.
And we'll be back to the situation as it was before the Second World War.
Partai politik atau pejabat publik.
Yang mana kami gunakan sebagai server pendidikan.
Kalau udah jadi pejabat kan harus juga.
Also interesting to note that
Dan beberapa kandungan vitamin serta mineral yang dibutuhkan.
Jadi kita berusaha supaya upaya-upaya penangkapan ikan yang membahayakan seperti menggunakan peledak.
Dan ini Chen, ini sebenarnya yang menarik itu.
Pada dasarnya, baik ikan laut maupun tawar sama-sama bermanfaat dan kaya akan kandungan gizi di dalamnya.
Penyebabnya, jembatan yang menghubungkan Desa Anggadita dengan Desa Parung Mulya ini setiap hari bisa dilewati kurang lebih 10.000 pengendara roda 2.
Berkah ini membuat turbin dan generator bisa menyala 24.
Cuman masalahnya kan adalah bahwa.
Banyak makan asam garam di dunia nyawer uang cendol, Bang Jul punya metode sendiri.
Dan juga dari kondisi yang kami baca di jalur Gaza.
Kita harus bisa membangun regulasi dan kebijakan termasuk ethical AI.
Tapi rasanya itu manisnya masih pas.
Sebuah laporan baru dari Komisi Keamanan dan Kualitas Layanan Kesehatan Australia mengatakan.
Kita ada game sedikit nih, Chen. Buat Fatih.
Selain itu, polisi menangkap tiga tersangka pelaku.
Daripada misalnya nanti nggak jadi malah repot kan.
Mewakili pemerintah, Plate menyebut RUU PDP akan menjamin hak warga negara.
Bagaimana kemudian bisa menggerakkan dan meningkatkan awareness masyarakat itu tadi?
Oke, berarti mama kakak tuh berarti dalam satu sisi ada interest ke basket juga ya, Kak?
Seiring berjalannya waktu, beragam tumbuhan di lahan tersebut mulai mengundang kupu-kupu.
Kalau papa sama mama tuh emang ada keturunan tingginya gak sih, Kak?
Waktu aku berhenti, sempat berhenti.
Kambing yang cocok untuk dagingnya digunakan sebagai olahan sate adalah kambing berusia 5-6 bulan.
Tapi dengan menggunakan kalkulator kan tidak terlalu sulit untuk menghitung dalam jumlah yang besar. Nah, AI ini jadi manfaat yang paling, kita bicara manfaat dulu ya.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Ayu Ramawati.
Baik pada lembaga maupun pada.
Ya kita harus mengembangkan AI scientist, data scientist untuk bidang kesehatan.
Di rumah duka kawasan Meruya Selatan, Jakarta Barat.
dosen-dosen muda yang di sana.
Itu soalnya, wah sakit banget sih itu.
Di sekolah di sana paling kayak si Vincent ya?
Tapi kalau misalnya kita lihat kasus yang sudah ada di Indonesia, 3 anak meninggal dunia setelah dirawat 2 pekan di RSCM, ini apa indikasinya?
Orang Betawi emang pada jago silat.
Membawa sampahnya ke kota.
Di Sumatera Utara sana yang daerah T3. Betul.
Ia memilih Taman Kupu-Kupu Gita Persada untuk meneliti Troides helena atau kupu-kupu Raja Helena.
Karakternya seperti apa sih sebetulnya?
Bahkan sebagian besar mungkin orang lain yang katakan ya.
Supaya apa yang sudah disepakati.
Kemudian juga dari farmakolog sekaligus dari Badan POM.
Scared of startup and technology firm, right?
Kalau lu anak basket ya lu latihan lu basket terus gitu sama sekolah. Kalau lu anak bola ya lu bola terus, gak bisa pindah-pindah cabang lagi kan. Kalau selama masa SMA gitu.
Angkatan Yuda tuh salah satu angkatan yang terbaik sih menurut gue ya.
Termasuk setidaknya 122 ribu warga Australia.
Cuman bersama jadi sama si reading dan lain-lain itu berapa ya?
Karena di Jakarta tempat mertua.
Seperti nasi liwet Busri, Pasar Gede Solo yang sudah ada sejak 19.
Sorenya beliau langsung on the spot.
Dalam 100 gram daging kambing terdapat sekitar 27 gram protein.
Di Komisi 3 memang ada agenda untuk memperkuat Kompolnas ini.
Penyu-penyu bisa kembali lagi.
Dalam sebulan, rata-rata ia mendapat 3 permintaan pembuatan sumur di ibu kota.
Pada tahun 2018 kami coba menggunakan atau mengembangkan.
Mungkin kondisinya sebelum apa yang sering sekarang katakan karena kecapean, kurang istirahat, nah sehingga mengakibatkan tidak fit.
Sehingga masker harus tetap dipakai begitu ya.
Untuk memperluas penangkaran dan lahan habitat kupu-kupu.
Kalau pernah baca buku Banking 4.0 ya.
Still we have above 100 billion US.
Atau misalnya modelan Leza gitu.
arief sendiri bukan seorang pelanggan di ruang perusahaan startup
Setiap hari oleh Rohani.
Dan tentunya juga jangan lupa harus rajin kontrol.
Ternyata uang cendol banyak ditebar demi menjaring suara.
Selanjutnya, Dinas Kesehatan DKI Jakarta melaporkan.
Juga ada mantan regulator seperti dari OJK yang komisioner eksekutif juga ada di ISOC.
Lupa sih ya, maksudnya nggak signifikan banget bedanya gitu.
Yang pakai kacamata yang setim sama lu itu.
Jadi kita juga melihat dan mencari cara agar integrasi pengelolaan rumput laut ini lebih banyak dilakukan di Indonesia sendiri.
Menterinya diganti semua, ganti satu orang misalnya gitu.
Begitu saya di studio sampai melihat lighting ataupun lampu sedikit bergoyang di sini.
Jika Anda beristirahat lebih dari 3 jam di sini,
Pemerintah udah menggandeng LSM, tapi mereka juga menggandeng masyarakat dan juga bisnis.
Mulai mogok produksi Selasa pagi.
Dua angka dia pasti, tiga angka dia udah improve gitu. Kalau misalnya dia drive kan emang dia pemain yang suka drive ya orangnya ya. Nah.
Dengan mewajibkan para peserta untuk mencuci tangan terlebih dahulu.
Telur dadar, keju, kol, mayo, saus sambal, dan mayones.
Hal ini berarti pemerintah tidak akan mampu memenuhi permintaan.
Kerap terlihat berserakan di pantai.
Pak Jokowi, saya rakyat Bapak yang berharap tidak ada politik dinasti.
Dan disajikan seperti sandwich atau roti lapis.
Hingga akhirnya obat dijual bebas, dikonsumsi, dan berdampak fatal, Pak?
Indonesia 2045.
Banyak yang menyangka makanan dengan kolesterol tinggi identik dengan makanan berat seperti daging kambing, bebek goreng, atau bahkan steak.
Dan tidak menuduh-nuduh mereka sebagai mata-mata ataupun cuma ataupun apa begitu.
Berarti lo akhir September nih berangkatnya?
Ada sejumlah kesempatan bisa berinteraksi dengan beliau meskipun tidak secara terus-menerus.
Pas SMP itu, nah, pas SMP itu agak lama tuh di Palembang.
Ya karena kita udah ke satu, kita udah akrab sama tim-tim dari itu gitu.
Lebih dari 92 ribu anggota jemaah haji reguler akan kembali ke tanah air.
Instalasi pengolahan air. Proses
Fun. For me, that is what's missing in Australia. We can.
Jadi kejadian ini yang sangat viral dalam beberapa hari ini.
Tapi makanannya enak-enak. Iya, makanannya.
Nah, kegiatan saya hari ini mulai dari keliling-keliling, naik kuda, main golf, hingga
Dan ini ancaman hukuman pasal 2 dan pasal 3 ini berat sekali.
Backlog biasanya akan tumbuh bergantian.
Premier Minns menolak mengomentari laporan.
Untuk menempatkan apakah mereka itu dalam posisi yang mendukung atau menolak gitu.
Tapi tidak hanya potensi pariwisata, Mbak Meka.
Erga juga masih di bawah 21 sebenarnya Erga, Franklin.
Tapi kalau tadi mungkin saya menarik Pak Aki bilang terkait dengan sosialisasi data dan juga informasi.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Sebagian dari mereka langsung datang ke Kota Batu setelah sholat Idul Fitri.
Pada 2013, dia divonis 5 tahun penjara plus denda 200 juta rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan.
Itu yang akan melonjat cepat itu ya.
PT Kereta Api Indonesia menyediakan kereta api tambahan untuk melayani penumpang pada masa libur Lebaran 2022.
Tepatnya pada tahun 2045 mendatang.
Karena selain udah lama tidak begini.
Sampai pada titik nanti diumumkan.
Serikaya, dan juga kental manis.
Bagi Omar, Warkop Hasanah Air punya nilai tersendiri.
Sebenarnya sih udah mulai sedikit nyaman ya.
We still have Bogor or Bandung.
You going to be 10 years from now? When
Maju di pemilu minimal harus mampu merogoh kocek
Keluhan soal air bersih juga datang dari Nur Rohman, Ketua RT 20 RW 17.
Gamenya nggak berkembang menurut saya.
Dengan keragaman anak-anak yang kami miliki.
Di tempat ini kaldu jamur dibagi menjadi dua.
Kami akan sangat gembira sekali.
Endang telah merintis jasa penyeberangan melintasi Sungai Citarum ini sejak 2010.
Experiences such that each student can learn what they want.
Tepat.
Tak sepantasnya apa yang kita ambil dari alam dikembalikan dalam bentuk sampah.
Jadi pasien diabetes itu ragu-ragu dan takut.
Swasta ya masuk Ubaya gitu.
Kenapa mereka harus selalu ketinggalan dulu double digit baru istilahnya wake up gitu.
Nah, gua tuh masih main di Prima Cirebon namanya waktu itu.
Dan Indonesia kehilangan 97,5 triliun rupiah akibat hal ini.
Abramovich adalah salah satu pengusaha paling berpengaruh yang memperoleh kekayaan luar biasa setelah pecahnya Uni Soviet pada 1991 silam.
Di studio ada Ketua Umum Korika Hamam Riza.
Hutan kota di mana-mana jadi.
Sementara pelestarian Jalak Bali dilakukan warga desa dengan membentuk kelompok Kehati yang kini beranggotakan 10 orang.
Walaupun karakteristik daripada adenovirus itu dikatakan juga bisa menular melalui saluran pernapasan.
Jadi untuk super immunity kita belum punya data ilmiah yang mengatakan bahwa ini.
Itu dia merasakan adanya pegal di kelopak matanya.
Biasanya bentuknya adalah properti seperti rumah, apartemen, rumah kos, rumah singgah, kemudian modal usaha, dan lain-lain.
Intinya kita berpasrah diri, kita mohon kepada Tuhan.
Namun tak sedikit yang menunjukkan wajah legowonya.
Jadi harus ditenangin dulu di atas.
Tahu, gue kira semua anak Ubaya itu yang basket itu ada di mes.
Kalau kita lihat juga setelah uji coba yang kita lakukan, kita mengakses 3.060 rumah sakit.
Yang termasuk paling banyak terjadi dari beberapa penyakit autoimun yang ada.
Jadi aku berusaha ngatur di pesawat misalnya, pada saat berangkat itu kita sudah harus mengadjust waktu destinasi kita.
Cedera itu tadinya tuh nggak mau latihan.
Jadi setiap hari kalau kita memantau BMKG ya, banyak terjadi gempa di seluruh Indonesia.
Setelah bangun tidur, ia menyuntikkan insulin jangka panjang, setelahnya melakukan pemeriksaan kadar gula darah.
Pelaku usaha kecil dan menengah UKM di kota Surabaya, Jawa Timur.
Apakah akan ada pengaruhnya bagi hubungan Indonesia Inggris ke depan, Pak Marty?
Saya harus tanya Dimas juga nih, sebelum baca skripnya.
Melalui Kominfo, dan tahun 2020 menurun sedikit 347, dan 2021 sampai dengan bulan Juli.
Dan pemerintah pusat dan daerah daerah lain.
Yang termasuk proyek strategis nasional ini.
Tuh ininya Ya, dia emang Floten.
Biogas itu hasil pengembangan badan usaha desa, pemerintah daerah, serta komunitas swasta setempat.
Banyak orang yang beranggapan bahwa menghindari hutang adalah cara untuk mengelola keuangan yang paling baik.
Mengenai usaha investasi dan arisan online.
Plan to tap ya.
Dispensasi Hotel Negara, Trisakti.
Salah satu dari L itu tidak kita lakukan.
Sejauh ini dari Badan Riset Inovasi Nasional.
Firman kayak ketutup juga gitu. Iya. Benar. Ya sebenarnya untuk
Lewat basis DKI ya support dana, Mbak.
Itu penduduk New Delhi sudah lebih dari 90% punya antibody.
Recover. The ups and down of the recovery really depends on the mobility, Gundi.
Mahabbah atau sodakoh ke kita.
Menurut warga, kue ini berasal dari Tionghoa dan masuk ke wilayah Kedung Asem melalui acara pernikahan.
Tetapi dia selaku kuasa pengguna anggaran dan sebagai menteri, ya kan, karena apa namanya, baik pejabat pembuat komitmen maupun apa namanya panitia pelelangan.
Usman tidak menggunakan bahan bakar minyak bersubsidi.
Terutama mereka yang tidak punya akses ke fasilitas-fasilitas pengobatan untuk diabetesnya.
Tapi lewat kemandirian orang Laweyan itu seperti sebutan untuk Mbok Mase itu namanya, itu istilah ya.
Maka mereka membentuk suatu partai besar yang kuat.
Jadi tangan harus gerak cepat.
Jadi nggak ada buat latihan.
Untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Kalau ciri khas Timur Tengah itu semuanya kaya akan rempah.
Meskipun insiden-insiden yang terisolasi ini mengerikan.
Sehingga untuk mengkonsumsi anggur tidak harus beli.
Yang kedua, karena dari banyaknya orang yang udah istirahat senyap, kita cari sunyi.
Yaitu faktor genetika, lingkungan, dan gaya hidup, dan bisa juga terjadi karena kombinasi dari ketiga faktor ini sekaligus.
Diarahin ke olahraga. Pas basket itu aku nggak bisa bilang aku yang kayak bener-bener bakat.
Bully dan ancaman-ancaman lain.
Indonesian and I.
Itu sebelum saya melakukan pertemuan, koper semuanya udah ditutup.
Itu kan nanti gampang ini ya, gampang robek gitu ya.
Agar pemerintah dapat memenuhi targetnya.
Kayak kita punya teman-teman mitra di Fakfak.
Apalagi gini nih, di pinggir-pinggir suka ada gumpalan-gumpalan tuh.
Tahu gembalnya sudah ada dari abad ke-19.
Sejalan dengan konsistensi kebijakan moneter.
Jadi mari sama-sama kita jaga laut kita.
Nah, memang Pak Menkes sendiri sudah bilang bahwa sejak April di report kasus WHO mengeluarkan semacam notice, kemudian kepada member countries dan kemudian setiap otorita kesehatan.
Menjadi bahan yang memadai bagi para pemilih di seluruh Indonesia.
Udah tahu kira-kira harusnya seberapa gitu ya.
Jadi sekarang lagi jaga jaga kondisi aja lah ya di mes ya.
Menjadikan Masjid Cut Mutia kerap dipilih sebagai lokasi acara pernikahan.
Itu juga berlaku untuk pemilik produk.
Food products, is that something that is also getting, you know,
Yang paling pertama yang mungkin di bagian akhir dikatakan oleh Pak Kuntadi ya.
Jadi itu juga salah satu cara-cara pengembangan bisnis yang bisa mengurangi tekanan terhadap terumbu karang.
Yang pasti lebih rendah daripada lintah darat.
Nah, hari ini memang itu adalah tindak lanjut kita.
Number one, that the recovery of the spending index in Indonesia based on the island.
Selain itu apa pilihannya?
Atau dari kepemilikan tersebut kemudian dijual dan ada capital gain di dalamnya.
Ya, kalau dulu ya kita munduh.
Sejak awal Ramadan, produksi madu mongso tak pernah berhenti, pasalnya banyak orderan yang datang.
Seperti soto Sokaraja di Banyumas, Jawa Tengah, hingga sop kondro dan es pisang hijau khas Makassar, Sulawesi Selatan.
Application is our AI understands your
Kemudian juga ada sejumlah perguruan tinggi yang dibangun juga.
Nah, makanya gue penasaran juga nih.
Untuk visa Hallyu ini sesuai dengan namanya ya.
Tahun 2000 berapa ya? 2014 atau ya 2014 kalau nggak salah itu Ragunan juara, Kak.
Nah, kemudian di samping rumah warga, perlu juga kami sampaikan.
Mendapat kiriman surat berisi tagihan biaya pemakaian, denda keterlambatan.
Ada kendala di bagian mesin.
Tatanan hukum di masyarakat kita.
Becoming the issues and then that is important for us in.
Nama itu kan dari lu tuh. Yoi.
Dipaksa untuk dialihkan ke puskesmas lain atau ke sarana fasilitas kesehatan yang lain.
Ya emang sih kayak sempat disayangkan, tapi kita kan kita sebagai peserta liga, sebagai pemain, sebagai manajemen, sebagai owner, ya kita ngikutin aturan legal lah.
Untuk mengisi ceruk dari digital economy kita ini.
Enggak, kayak gitu kan. Terus.
Ya berarti kalau gue lihat dari Instagram sih.
Seangkatan yang ikut DBL juga tuh udah dapet kan.
Sandal jepit yang dikumpul dari pantai ini.
Kemudian mereka tidak punya legalitas yang jelas, jadi mereka tidak ada izin badan hukumnya, izin usahanya, izin kegiatannya.
Bahkan periuk buatan Usman telah berhasil dijual ke Aceh dan Sumatera Barat.
Jadi tidak ada kepanikan begitu meskipun sebagian besar pegawai atau juga ASN serta pasien cukup kaget begitu.
Dorong tubuh korban dengan benda isolator yang tidak dapat mengantarkan listrik.
Kalau sudah ketemu para Menlu perempuan itu.
Jadi kepentingannya betul-betul sebagai izin, pemegang izin.
Ingat, harus tekun dan ekstra sabar terutama ketika baru memulai.

Biasanya mulai buka dari jam 8 pagi.
Kementerian Anda telah sepakat untuk memperpanjang kerjasama ya.
Bahkan anak-anaknya, mereka menjawab hanya karena ingin.

Aset asuransi jiwa dan asuransi umum diperkirakan tumbuh sebesar 5-7%.
Yang kedua, kita juga akan menyelesaikan paling tidak di 10 kawasan konservasi laut yang menjadi tanggung jawab Kementerian Kelautan.
Tapi si Aspaknya juga kan.
Di tahun ini evaluasinya apa, Mas?
Terus akhirnya cari ke komplek temen gue di Citra 2 situ ada.
Termasuk Yap Thiam Hien Award pada 2004 ini.
Kalau Kak Difta paling nyaman sebenarnya sama siapa sih, Kak? Nick.
Pada tahun 2021, hampir seperempat resep antibiotik di rumah sakit.
Lalu, apakah perjalanan saya sudah selesai?
Baik, jika utang dikelola dengan baik akan menjadi aset produktif.
Gue sangat surprise ya kemarin mereka bisa mangkas jarak sama SM ya.
Nah tiba-tiba kenapa tuh? Tiba-tiba jadi bobotoh, pas lagi skripsi kenapa jadi bobotoh tuh? Jadi The Jack.
Nah, kalau memang dari kitanya tidak ada gerakan.
Nah, daripada tidak dimanfaatkan, akhirnya kami garap.
Bagi Anda yang ingin duduk di seat sleeper ini, tentu harga tiketnya sedikit lebih mahal.
Tapi kali ini saya ajak Anda untuk ke wilayah timur kawasan Bandung Raya.
Tapi kan saya masih di yang junior varsity kan.
Terima kasih Mbak May dan juga Pak Firdaus sudah bergabung dengan Secret at Newsroom.
Supaya komplikasi-komplikasi itu tidak datang ya.
Iswanto memiliki inovasi sebagai penggerak internet swadaya di pedesaan. Tak hanya berhasil
Pada tahun 1546 Masehi, tepatnya di sebelah utara Pasar Lawean.
Itu sih yang masih gue tungguin nih dari beberapa game yang udah dijalanin, gue belum ngelihat.
Tetap kita mesti hati-hati lihat kandungan lemak jenuhnya.
Nah, inilah Satpur Satbanpur ini yang membutuhkan misalkan suatu alutsista yang memang dibutuhkan.
Sambil menunggu makanan datang, pelanggan diberikan kertas warna karakter Karens.
Tulang perlahan bisa keropos, gula darah naik, tekanan darah naik,
Jadi kalau sebelumnya biasa pintu air itu kan pakai besi gitu ya, Mbak? Iya.
Berarti manusia, tugas kita ini darat.
Baik, sukses. Semoga film ini bisa juga memberikan selain pengetahuan soal budaya.

Kalau udah ini keluar lumut.
Umur berapa, 5 tahun mungkin tuh, 4 tahun 5 tahun lah. Cuma gua nggak tertarik gitu karena kayak kurang seru gitu jadinya.
Jadi dia tetap latihan di situ.
Oh iya. Oh gitu.
Namun terbatasnya modal membuat Usman belum mampu melebarkan penjualannya ke provinsi lain.
Ya sekarang lihat center center NBA semua 3 point.
Tapi yang tadi dijelaskan terkait dengan peran dari Johnny G Plate ini disebutkan sebagai pengguna anggaran sekaligus menteri.
Enggak, masih bisa dipanen selama beberapa kali sampai ya 3 bulan lah.
Nah, kalau misalnya kendalanya adalah biaya, memang perlu dikaji lagi.
Karena memang setelah saya pikir pola kesehariannya pasien dengan DMT1 ini memang sehat.
Jadi ini fresh baru dari laut. Dari laut. Ini biasanya dapat berapa, Pak, kupangnya? Ya, 15 sak, 15 sak. 15 ya. Kadang yo 12. Nah, ini jadi tampilannya kayak kerang tapi kecil-kecil.
Sementara Abraham Samad dituding memalsukan kartu keluarga dan paspor milik Feriyani Lim.
Pelatihnya juga emang pelatih klub gitu.
Idealnya kan harusnya misalnya kita latihan ke server Singapura itu bisa pingnya bisa 19 ms atau 21 ms gitu ya.
Namun, dalam waktu kurang dari 2 tahun.
Yeni, Anita, dan Inayah Wahid itu.
Regulasi PDP ini bukan kalau tidak sampai kebobolan misalkan ya.

Mungkin hanya sekedar, oh sekarang nggak bisa tidur ya.
Satu loyang harga 5.000.
Ataupun infeksi jamur ataupun gejala penyakit yang lainnya.
Saya akhirnya mendapat kesempatan untuk mengeksplor.
Bahwa pertama harus bisa mendukung proses identifikasi di mana sih daerah-daerah penting itu.
Kebocoran pipa air, sambungan ilegal, dan meteran rusak merupakan penyebab NRW.
Tapi kita harus juga meningkatkan perekonomian dari wilayah konservasi dan masyarakat di sekitarnya.
Dan semoga bisa menjadi cara bagi masyarakat mencari ilmu pengetahuan terkait dengan gempa gitu.
Jika harus membangun jaringan listrik baru untuk warga Kalipondok.

Adalah mungkin karena selama pandemi COVID.
Berapa kali saya bilang waktu dulu masih ngelatih di Satria Muda.
You banget Sony Sonju sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner malam hari ini.
Berarti kalau bisa dibilang lu gak pernah main lama sama satu tim lu di Bukit Sion ya?
Dan kenapa fokusnya itu rumput laut?
Ke komputer. Kita masukkan dalam bentuk program.
WHO bahkan menetapkan kasus hepatitis akut sebagai kejadian luar biasa.
Kini hadir lebih renyah dan menjadi makanan kekinian.
They are based on the manufacturing industries. And number three,
Yang diambil oleh masyarakat, terutama di masa pandemi ini oleh Satgas Waspada Investasi?
Bencana alam yang bisa mempengaruhi harga tentunya.
Memiliki serat yang lebih tinggi dibandingkan roti putih biasa.
30, 40, itu ketimpa sama yang 6, sama yang 50.
Jadi sebetulnya kalau melihat tadi.
Cuman pengen fokusnya tuh di sana dulu sih, emang main goalnya di sana. Oke.
Mereka kendaraan umum atau jalan mereka.
Baik terhadap jumlah kasus maupun kematian dan juga berdampak kepada obat ya.
Serta kerusakan otot dan gangguan pada organ dalam.
Jakarta tempo dulu dan juga tempo kini?
Apa yang bisa Anda lihat dari kasus ini, Pak Hudri?
Yang ketiga jelas ada kemungkinan infeksi ulang.
Wah, ternyata banyak yang kurang tahu ya, khususnya generasi muda.
Sebenarnya kan kalau misalnya kita lihat dari Instagram lu kan.
Yang nomor satu tadi yang Pak Firda juga sebutkan.
Talking about
Karena waktu itu apa ya, agak hectic aja sih.
Aslem kini tinggal di Karawang, Jawa Barat.
Lu ada kepikiran untuk sekolah di luar gak sih?
Karena serangan terhadap secara diskriminan terhadap sipil.
Udah sekitar 10 ribuan lebih wisatawan Indonesia ke Korea.
Which that, when there is a winning.
Perempuan yang kini berusia 71 tahun ini.
Polisi kemudian membubarkan pertemuan pada Sabtu malam di Turramurra Utara.
Kita akan tingkatkan juga level pengembangan atletnya atau pengembangan timnasnya sampai mungkin sistem latih tandingnya, lalu sampai pengawalan ketat pada saat kita bertanding nanti di event multi event selanjutnya.
Like udah terprogram juga udah ada dijadwalin itunya.
Gue mau terima kasih dulu maksudnya sama IBL sudah menyajikan ini ya.
Terima kasih Dr. Subagio Adi, dokter spesialis penyakit dalam sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Sudah bertahun-tahun masalah yang dihadapi Muji selalu itu-itu saja.
Kalau yang dari Tiongkok satu ini namanya kuotie.
Quite fast this year.
Semua satwa atau satwa yang dilindungi itu yang merupakan aset bangsa.
Nanti coba ngobrol sama ketua Pol PP-nya atau ketua lurahnya gimana baiknya.
Antara seluruh daerah, terutama se-Jawa Bali.
Bahkan berada di perbatasan-perbatasan negara kita dengan negara tetangga.
Dia tidak akan punah lagi, dikelola dengan baik dan bisa dimanfaatkan.
Sarana prasarana logistik, kemudian frekuensi penerbangan.
Jadi bisa langsung scan aja terus udah otomatis ke ini ya. Betul.
Nah, kalau di hari ini ada beberapa nama juga yang menjadi sorotan.
Dan kami nanti akan tentukan stimulus yang betul-betul proporsional.
Begitu juga dengan sosok Maimunah dan Bayu.
Kita tunggu langkah tegas Kapolri seperti apa dan proses yang terus berjalan.
Tapi untuk vaksinasi dasar untuk anak tadi juga kami pantau jam 11 sudah selesai.
Jadi selain lagu daerah, juga akan ada lagu pop daerah.
Dan juga kantor kesehatan pelabuhan untuk memastikan ya kalau terjadi transmisi yang mungkin dibawa oleh awak kapal.
Kemudian juga kami sangat mengharapkan bantuan masyarakat.
Sebenarnya saya bisa bilang kalau saya itu bukan kecebur ya.
Dan bagaimana bisa menangkap kemudian memberikan pemahaman kepada pihak-pihak yang bisa terlibat, investor-investor khususnya?
Arahnya kita juga intervensi secara forward.
Dan mereka bisa lebih mengerti budaya Barat.
Sejauh ini bisa menangani daripada penanganan kasus.
Biasanya normalnya atlet-atlet ini kan akan berlaga, berjuang atau berlatih, bertanding itu di level klub terlebih dahulu.
Memahami jenis tumbuhan yang menjadi pakan ulat ataupun kupu-kupu.
Bahkan sampai menawarkan untuk menyuapi santapan kita.
Di studio telah hadir Ketua Umum Korika.
Beda telur, ayo. Telur, telur. Telur ini. Mana, Bu? Ojo. Alhamdulillah. Ayo, ayo, ayo, ayo. Tali, tali mana tanganmu? Ya. Ini telur apa itu?
Membuat ribuan anggota jemaah haji Indonesia ini belum berangkat ke Mina.
Itu akan di backup oleh asuransi.
Waktu itu kalau dipikir mau bikin apa.
Sepanjang Sumatera, kemudian menuju pantai selatan Jawa, dan sampai menuju Indonesia bagian timur.
Jadi ada unsur Bali di lagu Smaradana.
Yang selama ini sudah kerap pasar Afrika.
Sekarang beliau menjadi pelindung.
Alaminya. Tujuannya, apabila telur rusak dimakan predator seperti semut.
Setengah botol lah lawan Filipina. Iya.
Semua masyarakat paham ikut menjaga.
Kayak mereka juga banyak research di YouTube gitu.
Nggak gimana ya, nggak kemlotak.
Dan gue ngeliat si mereka berdua tetap hustle sih di setiap game kalau gue ngeliat ya.
Jalurnya kan sama sehingga mereka nggak laku.
Salah satunya ini nih, chicken wing sauce barbecue.
Kemudian penguasa Inggris juga baru, Raja Charles III.
Oh, kalau kita konservasi ternyata ikannya tambah banyak.
Jadi alasan kita bagi-bagi rezeki.
Walau Bapak baru saja kembali dari kunjungan luar negeri.
Modal yang dia terima baik karena sakitnya maupun karena divaksinnya.
Itu tujuannya ketika ada tukik yang menetas.
Agar Kampung Dongeng bisa lebih dikenal lagi dengan cara menjalankan program Kampung Dongeng Keliling Kampung.
Jangan dari baju aja, harus langsung terjun ke lapangan untuk lihat.
Dan bagaimana juga mensosialisasikan bahwa publik agar aware sebelum menggunakan bisa memeriksa dulu gitu.
Mau gak mau didatengin ke rumah, masa nggak latihan. Hmm.
Keamanannya kalau udah di-hack ya dia nggak bisa apa-apa. Ketat juga. Bisa jebol.
Sejak kecil mungkin ya, dari TK gitu udah dikenalin sama bahasa.
Tapi tahun depannya kebalikan. Semua satunya kita minta tolong sama Ko Mike ya boleh.
Agar anak lain dapat terinspirasi.
Melalui pemeriksaan ini, diharapkan angkutan mudik dan balik lebaran bisa berjalan lancar.
Melainkan sebagai constitutional monarch.
Dulu pas lagi ke Jonas itu kan lu baru setahun tuh istilahnya. Dulu basket berarti.
Ya emang akunya juga gak peduli sih.
Mas Fajar mengirimkan saya sinopsis.
Karena dapat memperburuk kondisi kelopak mata yang meradang.
Hari dan 30 hari.
Start to shift ya.
Ngomongin sehat, hidup sehat juga.
Ya ngomong-ngomong kalau Satria Muda sih gue masih setuju lah sama lu semua gitu.
Atau seperti apa analisa Anda di BRIN?
Pada umumnya monkeypox juga disertai dengan demam.
Hal ini menunjukkan suatu penurunan muka tanah di daerah ini.
Antibiotic resistance atau resistensi terhadap antibiotik itu.
Sehingga harus transit di Stasiun Manggarai.
Bagaimana prediksi 5 sampai 10 tahun soal koneksi digital di Indonesia? Begini.
Ya jauh sih Kak ribetnya. Mikirnya agak lebih banyak kalau di basket kan kebanyakan peraturan.
What they do. They dress up provocatively and do Hitler salutes or try and have a swastika flag or something else that is just in your face provocative.
Di halaman belakang rumahnya yang memiliki luas lahan sekitar 200 meter persegi.
Luhut pun menyambut positif kehadiran BYD di pasar dalam negeri.
Dan pemahaman beliau tentang masalah apa pun yang sedang dibahas pada saat itu sangat mendalam.
Gitu, Mbak. Sampai kapan, Pak, rencananya untuk ditetapkan sebagai masa tanggap darurat bencana?
Penyu saja sudah berbuat ya.
Hari Senin sampai Jumat biasanya di dorm sih.
Dan akhirnya masuk langsung ke NSA.
Dan mengklaim sebagai restoran berkonsep zero waste pertama di dunia.
Nah, jika nanti memang ditemukan adanya ketidaksesuaian, ini bisa ada pasal baru lagi soal pemalsuan data misalnya.
Bercampur obat tidur dan potasium sianida atau potas.
Ya lumayan sih dikasih izin gitu gampang.
Wah, ini tampilannya. Wah, ini PR banget.
Mamah tuh udah beliin kayak kemeja buat kerja, sepatu, pantopel, celana bahan udah beli kayak gitu.
Seperti misalnya asisten virtual yang marak digunakan pelajar.
Bahkan saya melihat dari tadi ternyata tidak hanya terhenti sampai di kitchennya saja.
Soalnya dia additional pemainnya bagus bagus.
Wartawan senior ada di IFSOK.
Diperuntukkan untuk pendidikan lingkungan.
Kalau lambat, bisa-bisa produksi berkurang dan pelanggan komplain karena pesanan lama dikirim.
Terutama kalau kita bicara mengenai teknologi, lingkup kesehatan, kemudian juga sustainability. Silakan dengan laporan Anda.
Dokter gizi menyarankan agar masyarakat setidaknya mengkonsumsi ikan sebanyak 2 kali dalam seminggu.
Membangun yang daerah USO, daerah T3, itu juga pendekatan harus ekosistem. T3 ya,
Pertama kali pengen pindah tuh pengen pindahnya ke SIL sebenarnya.
Maka semakin banyak juga kolesterol yang akan diproduksi oleh tubuh.
Philippa Carisbrooke dan Adriana Weinstock.
Jadi Kementerian Kesehatan itu melarang penggunaan ya kepada tenaga kesehatan.
Rizky Effendi malah jadi ini ya.
Untuk memenuhi kebutuhan air bagi warga.
Layanan darurat dipanggil ke Sadleir Avenue di Hackenberg.
Ada kesempatan ya bisa jadi pemikiran.
Jadi pusatnya di kota-kota besar dulu gitu. Makanya ada
penularan juga bisa terjadi kementerian muslim atau gen einges larut enam belas na centiba ini terkontaminasi virus monkeypox lalu gigitan hewan
Dengan masa tumbuhnya sekitar 10 sampai 12 hari ya Bang ya.
Untuk mengetahui apa hasil dari pertemuan tahunan Islamic Development Bank di King Faisal Conference Center Intercontinental, Riyadh, Arab Saudi.
Di sepanjang garis pantai Malang Selatan.
Seperti transportasi dan sejumlah kebijakan publik lainnya.
Negara, aktivitas masyarakat di kampung ini tampak normal. Kegiatan rumah tangga berjalan hampir.
Misalnya pengen dapat ada tujuan utama.
Kepanjangan pada ini nanti.
Artinya memang Bank Pembangunan Islam ini, Islamic Development Bank sendiri memang berkonsentrasi pada pembangunan sosial ekonomi dari negara-negara anggotanya.
Pakai ember plastik ini ya? Ember plastik ini.
Untuk kita sebagai bangsa kok sampai pecah dengan cara seperti itu gitu ya.
Kasus Wowon, dia disuruh betul-betul ada satu orang yang disuruh mencari TKW-TKW yang pulang ke Indonesia.
Untuk menyebarkan amplop serangan fajar kepada warga.
Setelah perahu berhenti, para nelayan pun langsung memindahkan kupang tangkapannya ke dalam karung. Pak Wasit, ini gimana caranya gini ya?
Inilah Ibu Siti Rahmani, pencipta Ini Budi.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Ini harus menjadi apa ya, alarm buat kita tetap waspada di mana pun itu berada.
Karena kita tahu dengan jumlah 85 juta biasanya juga masyarakat akan melakukan halal bihalal.
Oke, kita dengan salah satu legenda Jawa Barat.
Awal sih pengennya ke Cina ya.
Hanya 13% rumah yang terjual pada tahun 2022-23 terjangkau.
Seperti jamur tiram abu-abu, coklat, sampai emas.
Nggak ada sepak bola pas smp.
Yang sejak 10 hari terakhir telah memproduksi 1.000 souvenir berupa gantungan kunci.
Alam yang indah di atap Jawa Tengah, yakni Gunung Slamet. Listrik di kampung itu bersumber dari
Itu kan untuk apa namanya, untuk biar survive ya di lapangan nanti, jadi pembelajaran.
Jadi memang belum mengcover seluruh daerah di Indonesia.
Nah, dari situ akhirnya muncullah satu gagasan.
Harganya di kisaran Rp45.000 hingga Rp65.000 per kemasan.
Memang kasusnya gejalanya ringan.
Nah, dari situ yang ngeliat si NSN Games ini.
Situasi di Stasiun Manggarai terpantau kondusif.
Akan sewa private trainer.
Eh, tapi kalau bokap nyokap tuh kayak ngarahin lu untuk pro gak sih, Tih?
Hampir seluruh pipa tersebut dipendam di tanah.
Artinya orang-orang gitu atau konsumen yang membeli produk ini.
Kalau dari dulu sampai sekarang ini.
Meliputi tensi darah, mata, gula darah, dan konsultasi kesehatan bersama tim medis Dinas Kesehatan Kota Malang.
Karena dapat merangsang atau memicu terjadinya nyeri sendi.
Salah satunya adalah pesohor Anang Hermansyah yang melakukannya saat berkunjung ke Turki.
Dalam rangka mengejar kelompok kelompok teroris ini.
Gitu ya.
Yang menewaskan seorang wanita muda dan saudara laki-lakinya yang masih remaja.
Dan inilah yang dikaji oleh kita, oleh Kementerian Kesehatan.
Jadi masalah sarana prasarana, logistik itu masih bisa ditingkatkan.

Mereka masih lebih ke daerah yang memang.
Iya, tapi ya Sabtu Minggu libur kasih jatah dia.
Kita mesti tukar rupiah beli dolar. Iya.
Dan ketika saya ingatkan bahwa ini adalah dukungan terhadap kelompok teroris yang tidak seharusnya diberikan oleh mereka.
2003, Sutari kemudian membuat metode baru di bak penetasan.
Para pengusaha batik mengaku untuk bisa tetap bertahan.
Selanjutnya dilakukan pengadukan lambat.
Biar orang luar tuh juga trigger nih ada apa nih kayak gini.
Dan kita juga akan lihat juga ke depannya juga meskipun nggak 0,8, apakah nanti itu kan tarif maksimal ya Bu ya.
Positif lah, positif aja. Ntar kalau ada rezekinya mah.
At Universitas of Indonesia as a research associate.
Saat tidak nyeri, obat tidak diminum.
Apakah fix, fix plus cap, apakah floating, dan lain-lain. Karena setiap perjanjian yang dilakukan
Apalagi kalau edukasi soal mitigasi potensi bencana yang ada di tanah air, apalagi khususnya gempa.
Nah, untuk tahun sekarang ini, untuk tahun 2023 kita memberikan kontribusi sebesar 40 juta rupiah.
Yang didukung pertumbuhan dana pihak ketiga 7 hingga 9%.
Kalau nggak salah ya, lupa gue juga.
Yang kemudian ditambahkan pasca penerapan dari kelas rawat inap standar ini.
Itu kita buat sedemikian rupa supaya sangat hyperrealistic dengan bentuk yakni manusia.
Itu harus ditukarkan walaupun dia tidak dalam tim itu tidak harus fisik kan.
Peter Dutton mengatakan meskipun dia tidak mendukung suara tersebut.
Iya, di pusat riset saya, Pusat Riset Kebencanaan Geologi, kita juga melakukan dan memetakan bukan hanya bencana gempa,
Terus kemudian bangunannya yang sudah ada di situ.
Terhadap hal yang dianggap gaib.
Oh ya udah. Berarti Kak, kakak kan kuliah di STI Rawamangun.
Basically give them the 11 star experience. Oke. So when the first
Menurut dokter dari Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta, Natasha Andaman,
Misalnya saat pasien batuk, bersin, atau jika terkontaminasi dengan barang yang terkena ludah pasien.
Bahkan sejumlah jemaah harus menunggu hampir 10 jam di Musdalifah.
Pas itu bokap emang nyuruh main basket kan.
Ya, digandengnya deretan artis papan atas Korea sebagai bintang iklan hingga brand ambassador produk lokal.
Dan betul ada banyak, contohnya ada mangrove, ada lamun, ada.
Seenggaknya ya udah semaksimal mungkin lah waktu itu kan.
Especially in a resource rich country like Indonesia.
Udah sama Ko Riki, jadi sekalian lah maksudnya.
Hingga ia bisa mengkreasikan menu baru.
Jadi emang ini mengangkat tentang Jaran Penoleh itu.
That are unaddressed to different extents. The first.
Atau siapa sih? Pas Big Five itu?
Yang basket cuma lu doang atau gimana?
Lu udah sempet ini gak sih kepikiran kalau ini kayaknya basket tuh bisa jadi jalan pintas gue nih, misalkan ke berbagai hal gitu misalkan.
Itu berarti karena emang kuliah.
Untuk saat ini yang model terbarunya.
Ia mengatakan seiring proses yang berulang.
Mulai dari nanti kita keliling-keliling, kemudian main golf hingga berkuda.
Dia tuh pelatih IM sebenarnya.
Wah, biayanya lumayan juga tuh kalau begitu.
Mereka masih fight sampai akhir sih kalau gue ngeliat tuh.
Nah, itu.
Yang parah itu biasanya rumah yang pakai baja ringan.
Di semua pilihan ada, pilihlah yang di mana kita bisa merasa nyaman. Kita apa.
Bisa Anda informasikan kalau untuk lalu lintasnya sendiri seperti
Orang yang terkena cacar monyet bisa pulih dengan sendirinya dalam 2 hingga 4 minggu.
Kemudian ditambahkan keju mozzarella yang dilelehkan.
Jadi sekarang kan banyak Panwaslu yang keliling terus.
Apa namanya, waktu sebelum saya juga ada tiga bersaudara di sana.
About the kindergarten.
Seperti sepeda listrik, sepeda motor listrik roda 3, hingga odong-odong.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Terus kalau misalnya peringatan.
Ya, pasti perkara ini bukan perkara biasa, ini perkara korupsi. Nah,
Itu Bogota juga kena banjir.
Sebagaimana Aneka Ria juga sebenarnya bukan band, dan mereka juga dari paguyuban mereka juga apakah itu Anggobi atau biasa Sinar Nargo.
Jadi di situ kita beberapa sektor usaha biru yang bisa kita mulai dari situ.
Tambah setengah 450, hampir 500 juga lah.
Sudah nih terdengar. Selamat malam, Mas Richard.
Jadi kemarin waktu kita patroli untuk relokasi telur penyu.
Pak Prabowo Subianto yang sampai hari ini masih terus disebut.
Jas, pakai dasi, bawa komputer bisa kerja.
Mengurangi biaya. Coba pakai kartu kredit.
Karena metode yang diterapkan oleh Sutari.
Dan papan atas terus sekarang.
Setiap waktu, setiap hari pasti terjadi gempa di Indonesia.
Kita akan langsung bikin nyemur, tapi saya habisin dulu ya.
Memang Raja Juli paling banyak mendapat atensi untuk terkait dengan wakil menteri.
Di depan matanya secara langsung.
Yang tentu saja tidak ingin kita jadikan pekerjaan yang hilang gitu ya.
Alhamdulillah cuaca juga sangat mendukung.
Yaitu kelelahan, pegal otot, ruam kulit, demam ringan, rambut rontok, sulit konsentrasi atau mudah lupa,
Sebagai film horror thriller pertama yang disutradari oleh Fajar Nugros.
Tetapi kan setelah itu ada investasi-investasi lain seperti pembelian rumput lautnya ataupun pengelolaan rumput lautnya.
Itu dipadati rumah-rumah warga.
Karena ya dukanya nggak usah diceritain lah.
Termasuk juga state actors, negara-negara tertentu yang mendukung perjuangan OPM itu.
Itu tapi Kak selama SMA di Ragunan itu ikut cup apa aja Kak, banyak gak?
Tapi untuk masalah perawatan kan kemungkinan turbin itu juga suatu saat ada usianya gitu kan.
Tetapi karena semakin banyak anggota yang masuk. Oleh karena itulah cepat atau lambat kegiatan-kegiatan seperti ini.
Tapi misalnya yang di Sumba, yang fokus di Sumba dan di NTT.
Tapi mereka memakai produk-produk yang dihasilkan oleh para pelaku atau pengusaha fashion di Indonesia.
Yang mana arti dari Insanang itu adalah keluarga.
Ada beberapa proses studi yang kita lakukan bersama universitas.
Sih katanya kuarantin lagi ya, beberapa hari sih, 2 hari, 3 hari.

Saat ini memang baru tersedia 1.000 dosis karena akan diberikan.
Tempat makan ini pun selalu ramai didatangi berbagai usia, mulai dari anak muda hingga dewasa.
Dari imunisasi yang diberikan kepada kucing-kucing di sekitar RW 05 ini.
Kita pasti percaya dengan adat istiadat.
Yang lain lagi saya kira adalah kita bersyukur sepanjang proses kampanye ini.
I guess before COVID hits, say.
Cuman ya tinggal gedein badan aja sih kayaknya sih.
Jadi saya kira hal-hal yang memberatkan beliau.
Tempat Anda berada saat ini semuanya tetap dalam keadaan aman.
Of the market. So now, we need to resort to the offline solution. So many brand owners would end up.
Artinya 5 tahun lagi 500 tahun.
Sebagai penyebab utama krisis perumahan.
Nagari Sijunjung, Kabupaten Sijunjung, Sumatera Barat.
Pekerjaan ini biasanya ia selesaikan dalam 2 hari.
Itu tadi, ini saya sedih sekali karena tidak bisa membawa pulang nasi liwet Bu Sri.
Hari ini masuk ke episode ke berapa, Bu?
Untuk membahasnya sudah bergabung secara virtual bersama kami.
Setelah 3 tahun, mulai masuk kuliah, lulus kan, lulus nih, alhamdulillah lulus.
Rezeki sebenarnya.
Pas keterima itu kan ya seneng banget lah, gila kali.
Memisahkan air dari busa-busa limbah.
Ya sama si Louis Dixie gitu gitu kan udah waktu itu masuk. Jadi udah enak lah satu tim.
Terus sama ada kaos untuk souvenir.
Sudut di mana Wawan biasa duduk.
Seiring pesanan yang terus mereka penuhi.
Dengan adanya metode bayar gaya baru ini semakin memudahkan generasi milenials dan generasi Z dalam memenuhi keuntungan keinginannya demi meraup atau meraih gaya hidup ala barat.
Dari dua ukuran premium dan original, saya akan coba ukuran premium dengan diameter 12 cm.
Ini pertanyaan yang menarik juga ya.
Nah, ini berarti yang ngajak lu ke UPH itu siapa?
Maka kulitnya akan muncul bintik-bintik yang bernanah bahkan melepuh.
Nah, lu adaptasinya gimana tuh? Biasanya gitu. Adaptasinya?
Kasus di Krukut Taman Sari.
Tapi overall semuanya berjalan dengan lancar, 17 hari adalah waktu yang cukup cepat untuk membuat film ya.
Di Binus lu basket juga atau enggak berarti kan sama sekali?
Politik dinasti atau dinasti politik.
Katakan saja di dalam kita menjalankan sistem AI itu di dalam negara kita yang memiliki ideologinya Pancasila.
Seorang kaum itu selalu ngasih motivasi untuk relawan-relawannya.
Mak, mak dapat tuh kesetrum katanya gitu.
Misalnya buah-buahan, susu, atau yogurt.
Walaupun nggak wah wah banget.
Tapi ternyata korban bukan masyarakat.
Biar mereka ke depan nanti gitu kan.
Untuk orang awam saya sangat tidak sarankan.
Yang kedua, ini memang pekerjaan yang cukup panjang, memperbaiki regulasi di Undang-Undang.
Saya sendiri mengalami sebuah proses itu sendiri.
Jadi itu yang menyebabkan kenapa pasien diabetes lebih mudah terserang, lebih mudah tertular.
Taunya pas ini ngobrol gak juga.
With Tebet. Wih, prok prok prok prok prok prok. Gila, gila. Karena kita nggak ada di dalam Robinson ya.
Untuk melakukan kegiatan tersebut.
Baik Pak Kudri, kita bahas terkait dengan apa yang tadi disampaikan dalam konferensi pers Pak Kudri.
Termasuk koleksi piringan hitam sejumlah artis masa lalu.
Seringkali apa namanya, nafsu makan berkurang.
Theme songnya akan direkam di Lokananta.
Udah, yang diobrolin itu terus.
Setelah tercampur, lalu dimasukkan ke dalam wadah atau urung dan dikukus hingga matang selama hampir 1 jam.
Jadi pas apa namanya kita tidurnya nyenyak.
Terus ACL nya dijaga jaga lah.
Jadi ada sekian lokasi di dunia ini kalau pakai skenario terburuk.
Nah, kali ini kita akan membahas bagaimana melestarikan biru laut Indonesia.
Kita buatkan grup, nanti ketika ada keluhan-keluhan nanti kita akan berikan solusinya seperti apa.
Sementara pelanggan yang sengaja merusak atau memodifikasi meteran air akan didenda.
Carut marut dari kecelakaan dari bus.
Nanti malah nggak ada apa-apa gitu.
Ya, beberapa orang tua lebih pengen.
Tim Liputan CNN Surabaya, Jawa Timur.
Tapi ke arah bisnis yang ramah terumbu karang.
Udah manajemen dari Pak Andre.
Cuman lamanya kalau nggak ada kepentingan.
Nah, Pak Aki, kenapa kemudian ini dianggap paling penting dan kenapa memilih itu tadi Pulau Sumba di Nusa Tenggara Timur serta kawasan bentang laut Kepala Burung?
Di kampung dongeng ini, Awam Prakoso memprakarsai kegiatan rutin mendongeng.
Guna mencegah terjadinya kerumunan.
Pas Lebaran jadi omset bisa 3 kali lipat.
Kami selalu berada di pasar.
Sepanjang perjalanan, kita bisa menikmati pemandangan indah kota Surabaya.
Walaupun dia kurang jago basket biasanya kepake nih di tim tim sekolah gitu.
Harusnya hari itu tuh dibagiin jersinya.
Nah.
Nggak pernah, tapi saya dulu pernah ada orang terdekat yang kena gondongan itu.
Studi turnya sendiri tidak salah, artinya memang siswa itu memerlukan studi tour untuk memperkaya nilai-nilai.
Jadi selama di New York kan pertemuan mulai dari breakfast.
Setiap hari Sutari dibantu oleh salah satu tim kesehatan BSTC.
Selamat malam Pak Hermawan, annyeonghaseyo.
Setiap hari Usman mengolah 300 kg barang bekas berbahan aluminium.
Ya, dan sekolahnya juga itu sekolah saya all boys sih, nggak ada ceweknya.
Ya tinggi Prosper gitu, tapi bener-bener fokus di bawah ya.
Kayak angkatan di atas akunya masih kayak.
Para PKL yang tak terima barang dagangannya mereka diamankan terlibat aksi tarik-menarik dengan petugas.
Itu pengaruhnya berarti pelaku wisata.
Bagi Mas Jose yang menjalankan ritual kungkum atau berendam ini, apa yang ia lakukan sangat lazim dilakukan oleh senior-senior caleg.
Ya mudah-mudahan lah kan tiap klub nggak melakukan kebijakan itu.
Tengah bulan yang lalu itu sudah mulai naik, merangkak mulai dari 60.000, sekarang ngambilnya sudah 110.
Masuk negeri emang pengennya.
Biasanya buat masak rawon.
Namun memang kalau kita lihat, karena saya hari ini juga tadi sebenarnya keluar.
Itu sebenarnya bisa kedetek mana yang informasi dari media kredibel, konten yang kredibel.
So we wanna ask the brand.
Cukup banyak ilmu yang diajarkan oleh pembimbing-pembimbing di sini.
Hal itu terlihat dari data okupansi penumpang di hari kedua beroperasi yang cukup tinggi.
Keluarga di Dusun Karanggondang, Desa Sambirata.
Kebetulan besok akan hadir Mas Ahmad Albar dan Mas Ian Antono.
Nah, opsi yang berikutnya adalah aset investasi yang kita berbicara seperti obligasi, SBN retail itu juga bisa.
Pasar Saham dan Sekuritas Rupiah Bank Indonesia.
Disiram dengan kuah dan kupang yang aromanya wangi.
Semenjak kekalahan lawan Indonesia Patriots kayaknya.
Tapi yang pasti semua ASN, petugas kesehatan, nakes.
Atau metamorfosis serangga cantik bersayap itu.
Soft, udah bagus gitu menurut gue zamannya ya 2 tahun lalu di Siliwangi gitu.
tetap.
Tidak tahu. Nah, kemudian.
Jadi kalau dibilang baru sebenarnya nggak baru-baru banget.
Jadi kalau mau cepat, solusinya harus dari udara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Banten pun juga udah. Cuma kalau lihat dari poster tim Jabar itu kan emang gede-gede juga.
Hanya ada beberapa kendaraan atau mobil yang terparkir seperti ambulans.
Iya betul, waktu itu yang kena petir adalah yang di rumah turbinnya ya.
2 hari yang lalu baru di launching dan saya tertarik untuk mencobanya. Untuk.
Charge you 30% of sales commission.
Sebenarnya emang pengen di sana ya. Oke, mau fokus di sana.
Kenapa film Inang angkat tradisi?
Kira-kira pilih yang mana ya? Kita lihat, ini dia.
Kalau dari internal saja lagi-lagi bisa muncul kesalahan dan tidak ada deteksi dini bila ada.
Jadi hari ini pertemuan antara Abang Jakarta dengan Jawara Jakarta.
Oke, jadi tadi habis direbus, kemudian dilembang pakai air.
Betul, dan pinjol ini juga kan.
Tetapi kita punya atlet-atlet profesional yang memang memiliki rekam jejak yang luar biasa di game tersebut.
Akibat perubahan rute kereta rangkaian listrik Commuter Line,
Pressure this year in Indonesia.
Saya merasa tertantang dan saya merasa saya.
Melainkan ditirukan oleh seseorang yang memantapkan diri menjadi pendongeng untuk anak-anak.
Mungkin kalau kita ingat zaman dulu tuh ada kredit panci, furniture, sampai elektronik.
Itu yang membuat perbedaan sehingga menggandeng komunitas masyarakat yang ada di sekitarnya ya. Ya.
Tapi seperti tidak diperpanjang surat tugasnya.
Nah, penyu memang nggak bisa merawat di darat.
Mulai ambil bagian dalam kompetisi Piala Dunia U17 yang kini tinggal menghitung hari.
Enggak terlalu apa namanya urgent.
Itu satu saya pikir ya, satu alasan.
Ketinggalan double digit bisa balikin keadaan.
Cuman sekarang kayak ya udahlah hidup lu, tata hidup lu ya.
Berarti kan selamatan itu tetap perlu.
kami percaya bahwa orang indonesia sekarang lebih yakin dengan
Pernah ada kejadian bocor nggak sih, Mas?
Ketika saya mengatakan bahwa.
Tapi kemudian dengan pembangunan bersaing dengan kebutuhan manusia.
Pada tahun 2022 itu.
Total dari komponen penjualan tiket ini juga di atas ekspektasi.
Ya sejauh ini sih nggak ada kendala yang gimana-gimana banget sih.
Mas, ini nggak ada setan kan ya?
Ini bisa diterapkan juga di Indonesia hingga si konsumen tuh lihat begitu, wah ini bus udah tersertifikasi, udah bagus.
Menurut data statistik di jakarta.go.id,
Kemudian kita juga mencoba menaikkelaskan taman kupu-kupunya menjadi pusat konservasi kupu-kupu di Indonesia.
Tidak semuanya pinjol jelek.
Dani ada ya? Dani Kristanto ada ya? Ikut juga ya?
Saham di peringkat ketiga terbesar di bawah Arab Saudi dan juga Libya.
Tidak hanya pengunjung yang berasal dari Semarang,
Saya itu senangnya cerita gitu loh, cerita.
Itu si ini boy, si Hafiz ya? Eh, bukan ya? Iya.
Orang kalau mau mikir brand sama aja.
pada musim panjang lain mungkin mereka tidak akan memiliki perhatian yang sama
Tiap hari Sabtu tuh jam 1 lah, jam 1 setengah.
Terkait dengan penuntasan kasus Sambo ini.
Mencoba kuliner Timur Tengah tidak perlu jauh-jauh.
Terus pengen pindah situ, ternyata anak anak pas gue pengen pindah ke sil.
Pas itu. Terus emang.
Satu warga tuh bisa dapat berapa kali?
Omega 3-nya lebih tinggi, mungkin kita lebih sering mengkonsumsi ikan laut.
Paling tinggi mungkin bela kampus apa gimana tuh berarti?
Kami juga sudah berkoordinasi dengan otorita bandara.
Nah, ini semoga bisa diadopsi.
Yang bertanggung jawab untuk menyelidiki eksploitasi dan pelecehan anak secara online.
Sehingga yang saya dapati memang hampir setiap hari truk-truk bantuan, 100 truk bantuan masuk melalui perbatasan Karom Abu Salim.
Kembali kalau kita ingin konsisten pada apa namanya, pada upaya membangun demokrasi yang modern seperti itu.
Itu sudah sebenarnya sudah sesuai dengan situasi dan kondisi yang sebenarnya.
Of Serie A this year.
Daripada bingung, yuk kenalan aja.
Misalnya sesuatu yang selama ini beliau tampilkan sebagai salah satu prioritas.
Siapa pun yang telah memenuhi unsur unsur tindak pidana korupsi.
Kami bahas pagi ini dengan dokter spesialis penyakit dalam, Dr. Adi.
Sampai hari ini sekitar
Beragam menu untuk sarapan tersedia di sini.
Yang diam-diam memiliki profesi lain sebagai dukun pengganda uang.
Dan secara lokal, secara negara, kita pun juga tentunya harus bisa memiliki ya regulasi yang mumpuni.
In the next 5 years, I want.
Ya tapi worth it lah ya lo latihan dengan dia gitu kan.
Dan MIT dengan MPM itu dalam studi terorisme itu sama-sama mereka sebagai teroris tamkin, teroris teritorial organik.
Semua itu gara-gara arisan bodong.
Nasi liwet Ibu Sri ini buka dari pukul 6 pagi dan biasanya pukul 10 pagi sudah ludes terjual.
Today, for example, the narrowing.
Tetapi dari 2007 sampai 2020 ini melandai.
Maka pemerintah akan mengeluarkan undang-undang.
Kampung Laweyan ini juga dikenal juga sebagai kampungnya Saudagar atau Kampung Saudagar.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Sekaligus merasakan tinggal dengan suasana masa lalu.
Kalau KU sih, kalau klub kan nggak dapet uang sih.
Parkir aja masuk sama keluar udah pakai. Tapi.
Kalau buat saya, kalau ini enak sih.
Dari monarki di Inggris Raya selama ini, menempatkan dirinya di atas perseteruan politik.
Apa yang kita bisa dapatkan manfaatnya kalau kita menggunakan AI untuk membantu misalnya para dokter untuk melakukan diagnosa atau melakukan.
Dengan memangkas polusi itu di udara.
Jadi ini bukan COVID-19, ini adalah hepatitis.
Still wait and see, like I said.
Ya, apa namanya, kita dulu di basket juga ada rasa tanggung jawab juga.
Yang nantinya bisa kemudian akan diperiksa kembali oleh Kejagung? Iya, tadi saya dengar dari berita.
Membandel dalam artian dia adalah orang yang terus-menerus menceritakan atau mengkomunikasikan terkait dengan penundaan pemilu atau perpanjangan wacana presiden.
Bayangkan sekarang dengan otonomi daerah.
Kalau buat nonton susu buat sarapan karena lebih ke unik.
Termasuk di antara mereka yang merasa kesulitan.
Di kawasan Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Tentunya kita harus bisa menyelaraskannya.
Selain sebagai bentuk rasa nasionalisme, upacara HUT RI di atas jembatan gantung ini.
Pantai yang jaraknya sekitar 60 km dari pusat kota itu menjadi salah satu destinasi favorit pelancong di Malang Selatan.
Oke, gue sebagai orang Jawa.
Menurut Ketua Petugas Penyelenggara Ibadah Haji,
Tapi yang pasti saat ini Farhanisa untuk di Puskesmas Kecamatan Mampang masih dalam situasi terkendali.
Akan difokuskan di Jakarta terlebih dahulu.
Kemarin kita nanyain si siapa, Chen?
Karena komputer bisa berkomunikasi satu sama lain dengan begitu cepat.
Rupiah. So the stability is good. The Bank Indonesia could manage the stability at that time. So that's, I think.
Nah, dari lembaga kita, dari pusat riset kita sudah melakukan beberapa penelitian.
Komisi Pemberantasan Korupsi mencatat ada 9 bentuk penyerangan yang menimpa pegawai hingga pimpinan KPK yang hingga saat ini belum jelas penyelesaiannya.
Tapi Indonesia itu kan mempunyai banyak sekali penyanyi penyanyi yang bagus.
Oke, yang dua sudah divaksin, yang satu belum, tapi tiga-tiganya negatif COVID-19 saat menderita hepatitis akut.
Karena itu, pihaknya mempercayakan lahan tersebut kepada Herawati.
Seperti membuat bus tingkat atau double decker hingga armada dengan konsep sleeper bus.
Enggak lah ya. Tujuannya ini dulu ya, di Amrik dulu ya.
Lebih dari 10 tahun belakangan ini bisa dikatakan mandiri energi listrik. Namun, mandiri energi
Dan pada saat itu masih kalau kita bicara telekomunikasi yang dihitung kan telepon rumah, telepon kantor.
Membantu menangani yang ada di Jakarta.
Ya, tapi at least kita lihat pergerakannya, kita lihat.
Biasanya melakukan controlling di two kick.
Kemudian yang ketiga tadi itu kita akan mendorong semakin banyak dibentuk badan layanan umum supaya kelembagaannya lebih luas.
Bagi Anda yang berkunjung ke Karanganyar.
Berarti manusia, tugas kita ini di darat.
Karena sosoknya lah yang mempengaruhi kehidupan saya paling besar.
Untuk kelas guard ya. Guardnya West Bandit cuma ada Ryoga, terus ada si Cio, sama mungkin Ryoga sama Cio aja kali.
Dan juga mencarikan akses permodalan.
Jadi dari sebenarnya budidaya rumput laut itu kan satu proses dari supply chain-nya.
Wah, waktu itu gue sih nggak bayar ya kalau saya itu.
Iya, sama pemain-pemain muda udah, sisanya mah udah berkeluarga semua.
Dan kemudian ada satu sisi ketika Prabowo mendapatkan engagement cukup tinggi adalah ketika Pak Jokowi menerima Pak Prabowo di Istana Kepresidenan di Yogyakarta.
Dan akhirnya saya ditantang oleh produser saya.

Diinformasikan bahwa kematian kucing tersebut itu bukan teracuni.
Dan kami masih menunggu sambungan ke Pak Anton Tobing.
Berhasil. Kalau kita sekarang ini kan belum mendekati.
Saya berharap pembangunan kompleks perkantoran LPS di IKN ini dapat meningkatkan kepercayaan masyarakat.
Kalau ini emang jalan saya, minta tolong dibukakan.
Dari magnitude jumlahnya cukup besar, ya kan, itu nilai proyeknya 8 sekian triliun.
Menguat 1,1% dibandingkan level akhir 2022.
Nah, cuma nanti ke depan memang skema, ada beberapa skema yang kita perlu pilih.
Makanan ini menjadi favorit masyarakat, bahkan sering dihidangkan sebagai camilan.
Dan kemarin sudah jadi 150 ribu sehari.
Selama beberapa tahun ini ya kadang, Tun, gue nebeng lu yuk.
Padahal produknya produk lama aja itu.
Di dunia ini sejago-jagonya perusahaan.
Namun hanya satu warung yang menjadi favorit.
Cuman papa tentara.
Yang kedua adalah Tembang Nusantara setiap Agustus.
Yuk, masuk perahu dan pakai safety vest terlebih dahulu.
Bagi yang membawa anak, Anda juga bisa menikmati wahana beca mini ini di lintasan yang sudah disiapkan.
Untuk melihat fase hidup kupu-kupu atau sekedar menyaksikan beragam kupu-kupu yang berterbangan bebas di area taman.
Program kunci yang KI lakukan di Indonesia yang sedang aktif gitu ya.
Jadi pemilu 2009.
Tiket tersedia pada 31 Maret hingga 3 April 2022.
Toko roti panggang atau toast yang baru dibuka tahun ini.
Mama lu udahlah mending gak usah basket lagi.
Hendrizal biasanya menggali hingga kedalaman 30 meter.
Penggunaan antimikroba di masyarakat menurun pada tahun 2020.
That's the key message that you want to bring.
Katanya sekarang ini brand bisa diukur dengan teknologi.
Ya akhirnya habis pulsa 50.000 ya saya kesel ya saya nggak nelpon.
Dan sebenarnya kalau kita bicara tentang dinasti politik, bukan hanya kali ini saja ada.
Dan itu kita berterima kasih ya.
Yaitu 14 Februari kan justru hari pemilu.
Thank you for coming to. Thank
Sejumlah lapak tahu tempe kosong pada Selasa pagi.
Upaya menjaga keberlangsungan secara menyeluruh.
Yang kemudian muncul di tengah-tengah aksi kampanye.
Adapun kandungan lemak pada daging sapi bisa mencapai 15 gram.
Seperti itu, semi alami ya. Setelah menetas, tukik atau anakan penyu kemudian dipindahkan ke kolam.
Oke, karena tadi saya lihat juga di sini banyak nggak cuma orang Solo ya Pak, tapi ada yang dari Surabaya dan lain sebagainya.
Oak Hill tuh si ini ya, si siapa?
Menu ini memang terlihat tidak biasa, namun justru itu yang diburu pembeli.
Jauh lah sama kita aja kan coke 2013 kita aja.
Makanan sejatinya adalah anugerah yang dapat diolah semaksimal mungkin.
Dalam rangka promosi dan meningkatkan kinerja organisasi kepolisian.
Tapi kalau kita lihat persentase kebutuhan yang sudah tersedia, itu baru sekitar 20.
Air dialirkan menuju kolam pengendapan.
Namun mampu membawa identitas fashion Indonesia hingga ke kancah global.
Mulai dari otomotif, bisnis, hiburan, pendidikan, bahkan kesehatan.
Nah, sebenarnya di semua high school di Amerika itu kalau misalkan lo mau dapet beasiswa olahraga lah, kita bilang basket lah gitu ya.
Selain mencopot kepala meteran, pelanggan nakal menggunakan berbagai cara agar dapat memakai air PAM tanpa harus membayar.
Akhirnya melaporkan pengelola arisan ke markas Polres Labuhan Batu.
Rata dan gak ada kayak gumpalan, gak gelembung-gelembung.
Khususnya menjadi radikal karena ideologi ekstrim sayap kanan tersebut.
Gara gara dipaksain pas popnas.
Petugas menggunakan peralatan leak noise correlator.
Agar kebutuhan dasar masyarakat terpenuhi.
Baik daging kambing maupun daging domba.
Dan juga Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Kertas yang dimasukkan ke mesin sablon juga jangan sampai ada lipatan sama sekali.
Ia dan keluarga menanam beragam macam sayuran seperti kangkung, cabai, dan terong.
Karena pada waktu itu penyidik hanya dari anggota Polri.
Pelajaran mah nomor 4 lah.
Jadi pipa ini dulunya adalah di sini.
Muara Baru Gedung Pompa, Penjaringan, Jakarta Utara.
Jadi kita nanti ingin salah satunya memberikan pinjaman kepada bisnis-bisnis yang memang.
Juga waktunya nggak banyak-banyak banget juga.
Bang Yos gagah sekali pakai baju Betawi.
Benar, malah gue lihat kadang Januar, Bu.
Aplikasinya ada, networknya ada, device-nya ada.
Tapi nggak ada spesifik olahraga apa atau gimana tuh? Eh,
Ditetapkan ketika ada tahun 2000.
Kami mempersiapkan segala sesuatunya.
Yang membawa anaknya bergabung dengan komunitas Kampung Dongeng Indonesia.
Pertama kali lu latihan di UPH, lu muntah gak di pertama kali tuh?
Apa yang dilakukan ketika corona datang?
Kan tetapi kalau kita mengkonsumsi ikan laut, itu kandungan omega 3-nya lebih tinggi.
Masuknya mainnya di Sumatera kan. Saya main di Sumatera Selatan, di Palembang.
Bahwa Mahkamah Konstitusi yang kemudian dikritik menjadi mahkamah keluarga.
Kita lihat bahwa ini sekarang kita akan melakukan pemasangan 45 derajat.
Untuk bisa beristirahat di sini, Anda memiliki dua pilihan, yaitu ruangan AC dan ruangan tanpa AC.
Bayangkan dua jalur besar lintasan.
Faktanya Kapolri sendiri juga mendapatkan prank dari Irjen FS ya.
Baik, kabarnya juga Mas Fikri bahwa warga dan juga tim penyelamat ini masih berusaha mencari korban selamat di reruntuhan.
Harga dan harga sewa meningkat jauh lebih cepat dibandingkan dengan kenaikan upah.
Baik, kalau dari pemahaman yang diberikan lembaga Anda,
para pemula sebagian besar dari mereka sebenarnya mungkin menjadi smes dengan
Masih di Jawa Tengah, bergeser sedikit ke timur, di Kabupaten Karanganyar.
Miss X tadi udah diomongin panjang tuh kan.
Dan akhirnya mereka memberikan tarif yang mungkin lebih kompetitif sebagaimana biaya operasionalnya mereka masing-masing dalam menjalankan kegiatan usaha tersebut.
Ini kan sebenarnya kalau bicara soal targetnya agak jauh nih ya.
Karena kalau anggapan orang Jawa itu malam Selasa Kliwon dan malam Jumat.
Karena di pasar jualnya banyakan itu, jadi lebih gampang didapat sih kira-kira seperti itu.
Gun Gun menambahkan masyarakat perlu mengantisipasi konten-konten yang berpotensi menimbulkan polarisasi.
Iya, yang udah kotor, nah kita ambil, coba kita cuci.
Berarti lu ada kakak satu ya?
Kak Awam ini adalah salah satu tokoh inspiratif yang sangat bisa membantu pelestarian dongeng gitu ya.
Gitu kan. Emang tuh bokap lu, nyokap lu, kakak lu tuh emang ada basic tinggi atau emang lu?
Nggak bunuh diri, oh gara-gara pinjol. Ternyata terjerat pinjol gitu. Kena pinjol. Itu kan.
Ratio of people spending on clothing, ya, we Clothing, oke. Ya.
Dan juga ada Ibu Chandra Wibowo selaku produser.
Need to willing to help the SMEs.
Dikategorikan sebagai utang konsumtif.
Everything. Like Tell us a little bit more about this.
Bukan sesuatu yang unik.
Yang lainnya yang melintas melalui perbatasan ya.
Itu banyak tawaran pasti ya lu pas dari SMP ya?
Karena bagaimanapun juga investasi ini tergantung pada.
Mudah-mudahan rekan-rekan di Melbourne bisa ikut menikmati kegiatan ini.
ini adalah pusat episensi dari nazism dan sekarang neo nazism
Menurut catatan Forbes, saat ini Abramovich memiliki kekayaan sekitar 13,3 miliar dolar atau setara dengan 191,2 triliun rupiah.
Atau orang yang paham teknologi itu.
Korupsi seperti menjadi kebiasaan pemimpin di kabupaten ini.
Economy, as well as sustainability and social.
Dan untuk maskotnya menggunakan logo Sulo dan Bolo.
Yang dimonitor oleh Dinas Kesehatan setempat.
Total nilai investasi di IKN diklaim Presiden menembus 45 triliun rupiah. Fikri Adin, IKN.
Tram generasi awal mirip dengan kereta kuda.
Belum lagi penggunaan yang tidak etis tadi bisa saja digunakan untuk menipu dan lain sebagainya.
It's very hard for them to meet the
Kalau warga sih namanya dapat duit, percaya aja sama saya.
Kalau misalnya kita dulu waktu kecil itu kan ada Scooby Doo. Scooby Doo itu kan juga kan sebenarnya kan ada tegang-tegangnya sedikit untuk anak-anak.
Yang terbang-terbang itu kan cuma seperempat waktu hidupnya dia.
Ya bangga lah, itu kampus bagus loh di Bandung loh NH itu.
Tapi saya kira semua bisa ditemukan bentuk kerjasama yang baru.
Menyusuri jalanan kecil di Kampung Laweyan, Solo,
Saya belum pernah ke New York, Pak, jadi nggak tahu.
Panjang banget.
Kita pada hari ini, pada saat kita memberikan pengobatan, vaksinasi, kita lakukan edukasi kepada pemiliknya.
Dan tentunya saat ini kita sedang melakukan pendalaman lebih lanjut melalui proses kontak investigasi.
Kita ngobrol sama anak Bali juga nih, Bu ya.
Wow, selamat ya kalau memang benar-benar untung.
Jadi tolong dimotivasi lansia untuk mendapatkan vaksinasi.
Iya, selama masa SMA di Ragunan kok.
Di kabupaten gitu kan yang belum maju basketnya gitu.
Probably know we also have our problems in education.
Nah, mereka saat ini sekali lagi Lia dan Sarah tengah menjalani perawatan di sejumlah rumah sakit.
Ada kasih makan kelinci, kuda poni, naik andong.
Saya mengutip Pak Bambang menggunakan kata prank begitu ya.
Jadi ada namanya kelas kelas kambing lah buat pribumi ya.
Next, kita jajal wahana lain yakni Biang Lala.
Mendatangi Polda Jambi dengan perkiraan kerugian mencapai 1,8 miliar rupiah.
Ada beberapa imbalan atau kompensasi yang disampaikan ke teman-teman saya, sahabat-sahabat saya.
Abis latihan tuh nggak pernah yang kayak
Hingga Rp35.000 untuk hiasan magnet kulkas.
Tapi sekarang entah kenapa mungkin emosi-emosi mulai keluar.
Seperti misalnya ditunjukkan di sini mulai ada simbol-simbol atau lukisan yang ada di gua.
Jadi itu akan kita lihat semuanya sih.
Lebih aman lah buat kitanya juga.
kedung asem kecamatan klausan
Sesuatu ke dalam cash flow rumah tangga mereka masing-masing.
Tapi kalau tadi kan Kak Wiwin kan udah sempat nyinggung.
Kita akan melihat langsung kondisi terkini di jalur Gaza, Palestina.
Nah ini terakhir ya Chen ya, terakhir buat Fatih.
Potensi likuifasi yang akan bakal terjadi ataupun potensi gempa tektonik yang akan terjadi di wilayah tersebut?
Penanganan tipe 1 itu kan harus dengan insulin ya.
Oke, jadi tapi kalau selama ini dalam pengamatan Anda atau analisa Anda,
Karena ada empat moda yang kita pilih.
Oleh sebab itu penyakit ini disebut dengan cacar monyet.
Untuk menyetorkan mahar berupa uang.
Iya makanya lu siapa gitu kan.
To grow and I don't know.
Ini agar menu sarapan menjadi sehat.
Ada tambahan pemain gitu gitu kan lebih kuat lah sebenarnya.
Ngebantu banget gitu ada ART gitu. Yang jelas repot banget, saya harus mengerjakan sendiri, mulai dari
Tapi kok nggak tahu nih kalau misalnya sampai limanya diundur.
Haluan kita sebagai bangsa adalah mendukung kemerdekaan Palestina.
Wah, Cirebon bakatnya gokil gokil juga nih, Bu.
Kabarnya sudah ada pengecekan di border-border perbatasan kita.
Diganti terus deh gitu kan.
Sudah ada mulai peningkatan untuk pembeli dan pemesan.
Bahwa di Terminal 1 ini terjadi menjadi tiga bagian.
Gini Prof, simptom yang paling pasti apa sih Prof sebenarnya?
Yang kedua masih bisa mampu mengatasi hal-hal yang
Lu berarti itu baru kita dengar di salah satu YouTube lalu baru basket kelas 2 SMP.
Melihat permasalahan sosial di daerahnya.
Perhatian kita setiap bulan tertentu dalam satu tahun adalah Grand Prix of Indonesia.
Dan selama libur Lebaran, berkunjung ke museum ini ternyata gratis.
Kalau ini diambil alih fungsi lahan, kemudian pengambilan tidak terganti.
Misalnya kayak kemarin kan kita yang Jakarta Barat ini untuk wilayah kan pertama kalinya Mbak ya.
Saya rasa yang lain akan bertahan tetap.
Kemudian juga kita lihat banyak penawaran dari luar negeri yang memang dengan adanya internet tidak bisa dibatasi.
Jadi usahakan memantau sendiri kadar gula darahnya.
Sehingga bisa lebih tahu dan lebih aware.
Ntar lu, tanahnya naik turun.
Maka kawasan-kawasan tersebut bisa lebih tertib dan bisa lebih patuh pada protokol kesehatan.
Meski mendapat aliran listrik yang cenderung stabil, warga harus mengeluarkan ongkos lebih untuk tagihan listrik.
Nah, kita tergantung mengajukannya.
Tukik atau penyu yang sedang sakit terbiasa menyelam saat memburu makanan.
Karena perlu diketahui bukan saja rumah sakit-rumah sakit ataupun sekolah-sekolah.

Dan penggunaannya kembali meningkat di Australia.
Untuk film horor pertama, genre yang sangat berbeda ya.
Gibran juga menyambut baik band legendaris God Bless yang akan menjalani rekaman.
Istilahnya ikut trainingnya lah gitu.
Kembali di CNN Indonesia Today, orang dengan penyakit diabetes memiliki kadar gula darah tinggi dan menyebabkan COVID-19 dapat berkembang lebih masif dalam tubuh penderitanya.
Yang akan memberikan suatu arahan atau pengobatan mana yang memang aman bagi anak-anak.
Masih Masih ada gap, apalagi. Rendah.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Untuk mendapatkan penghasilan dan tentunya bisa membiayai hidup mereka sendiri.
Lalu metode pembayarannya berkala, ini menarik sekali ya.
Kalau besok tuh bisa panen sebenarnya di tahun politik itu.
Dhani juga membuka peluang mencari pendapatan lebih bagi anak anak muda.
Protein sih sama-sama aja ya.
Pusing banget, poek lah sana kalau orang Sunda mah.
And then every time you hit the 1 meter.
Misalnya terhadap Pak Jokowi menyatakan bahwa.
Kita akan istirahat sebentar, Pak Hamam.
Bahwa di dalam robot trading ini jangan sampai.
Dan kemudian juga tetap aktif ya berolahraga.
Terus sama ya salah satunya ya karena yang produsernya juga ada PFN-nya Bu Chandra.
Atau faksi-faksi di internal yang ini menjadi problem tersendiri.
Adanya kolaborasi seperti ini?
Ada yang bilang 13, ada yang bilang 17.000 juga, Chief. Ah, 17.000.
Dan pembengkakan kelenjar getah bening tersebut terjadi 6 hingga 16 hari.
Jadi saya kira para aktivis kemanusiaan juga perlu mengupgrade dirinya untuk memahami teori-teori yang update, yang terbaru.
Maupun terkait tugas dan kewenangan di Kompolnas seperti itu.
Ini alarm bahwa akan muncul wabah baru?
Ayu, bisa Anda ceritakan bagaimana dengan kembali beroperasinya Terminal 1?
Of being lazy, not thinking for yourself, and also just.
Dari gue SM tuh crunchy, melting di mulut.
Impact to these people. Was there anything that you care to
There are the fixed income earners. The fixed
Yeah, we used to be kind of like a one-time, team, like a one-member.
jadi ini merupakan satu krisis nasional kan ibu
Kesehatan itu udah mulai ada berapa ribu misalkan tahun depan.
Ternyata memberikan manfaat bagi warga.
The lowest foreign ownership in Indonesia for.
Juga tidak menutup kemungkinan terkait dengan adanya mabes di dalam mabes.
Berwarna putih, lebar, tumbuh bergerombol dan menyerupai cangkang tiram.
Kalau tagihannya sebulannya bisa 30.
Tapi nggak tertarik ya kayaknya ya?
Waktu itu Tuki sama telurnya dimakan sama semut api.
Yang perlu dari semua perjalanan perubahan ini adalah keselamatan.
Jangan diinjak, jangan dirusak, jangan.
Dengan tidak lupa karena ini masih masa pandemi COVID-19.
Puas bermain, waktunya kami bertiga isi perut dong.
Jadi contoh-contohnya ini bagaimana masyarakat bisa menghasilkan rumput laut gitu ya yang produktif.
Ya nggak bisa dikatakan rawon ya. Kalau rawon itu pasti identik ada kluweknya.
Yang kita tuh udah beli gitu kan.
Ya udah disuruh ikut seleksi.
Yang pada tahun-tahun periode-periode lalu itu sering kali diwarnai dengan bentrokan fisik.
Jadi benar-benar apa namanya untuk artnya dan lain-lain.
Ini kan sebenarnya based on fakta ya.
Setelah ketemu dengan tokoh-tokoh nasional ya.
Jadi pemerintah Indonesia juga bisa meminta bantuan ke seluruh dunia.
Tetapi cukup banyak dirawat oleh divisi penyakit syaraf atau neurologi.
Nah, jadi dengan demikian akses dari Korea Selatan ke Amerika itu selalu cepat.
Dan mohon maaf, kasusnya waktu itu mencapai lebih dari 1.000 di Pacitan dan di Trenggalek sempat 130.
Dan di sebelah Mami sekarang udah ganti Udah ganti pemain. Udah ganti nih.
Benar, benar, benar. Nih hari ini ada siapa nih? Tapi
Tidak serta-merta kupu-kupu hadir di lahan yang saat itu termasuk kritis.
Mesin ini awet, bisa sampai lebih dari 15 tahun sepanjang.
Berpengaruh juga Widhi masuk ke NSH gitu.
Akan efektif jika narasi yang dibangun tepat.
Baru tahu pas kelas 3 SMA.
Terlebih marak kasus kebocoran data pribadi mulai korporasi, perorangan,
Nah, setelah disurvei jawabannya pasti.
Mungkin kemudian dia harus siap menerima kritik balik.
Ya itu tadi, mungkin program Teksi ini agak sedikit berbeda dengan program-program lain.
This is the capital for Indonesia to recover fast.
Seperti saat ini misalnya kita mau melepas.
Itu semakin meningkat dari waktu ke waktu.
Udah ada beberapa wawancara di YouTube atau di news mana.
Awalnya agak, ini maunya pelatih kayak gimana ya?
Selain itu, wisata fauna juga menjadi daya tarik dari tempat hiburan ini.
Banyak aspek kehidupan manusia, tidak terkecuali dalam dunia pendidikan.
Iya, karena yang usia 11 tahun.
Of the heavy truck, heavy vehicles, Machinery. Machineries, yes.
Pasar di Indonesia saat ini dinilai sudah siap.
Agar tidak menghambat proses pencernaan makanan ketika sahur.
Hal tersebut memicu kekhawatiran bahwa ideologi tersebut semakin populer di Australia.
To embrace and understand Indonesia better.
Pokoknya pembina pembina tuh bilang.
Ya soalnya kan cuma Kak Wiwin, Kak Tata, sama Kak Anom ya kalau nggak salah ya.
Oke, baik. Terakhir Pak Aki, nanti juga saya minta sedikit dari Mbak Mei, bagaimana apa yang harus kita tanamkan dan kita cermati dengan ramah terumbu karang gitu.
Jadi manfaatnya pada waktu COVID itu sangat bermanfaat.
Nggak tahu, pura-pura kayak enggak kok.
Mungkin diameter itu pipa kan besar.
Tujuannya agar air laut pada kolam yang menjadi tempat hidup tukik.
Biar sama cakep juga kan.
Kredit tanpa uang muka tersebut dapat disalurkan oleh bank ataupun perusahaan pembiayaan yang mempunyai rasio kredit macet tertentu.
Mungkin Cen, ini buat yang teman-teman yang lagi dengerin juga nih.
Yang tidak berlangganan air PAM.
Jumlah akomodasi, jumlah fasilitas pendukung.
Total ada 10 titik yang disekat karena dinilai rawan kerumunan.
Biaya yang harus dikeluarkan warga untuk menggali sumur di Jakarta.
Dan lain-lainnya lah. Exercise with coach juga dia kan.
And at one point, extremes of the spectrum join up. So, you
Pakai mesin cuci, terusan menyetrika, sama nonton TV.
Jadi kalau contohnya terkait dengan batas atas, batas bawah.
Sehingga dari yang kita terima, informasi yang kita peroleh, asosiasi itu menetapkan tarif tingkat suku bunga itu 0,5.
Kalau itu tidak ada, pasti akan macet total.
Jadinya. Iya. Mantap tuh. Den, tapi lu tahu gak sih Den kalau misalnya lu masuk ke Ubaya itu.
That the three positive factor for Indonesia. Yeah.
Proyek Bahodopi dengan investasi sebesar 2, miliar dolar Amerika Serikat akan dialokasikan untuk tambang dan pabrik.
Sebulan 3 kali. Nah, biasanya ada efek-efek samping gitu Pak, habis makan kambing atau?
Kita berdoa tidak gitu ya, kita berdoa tidak.
Misalnya sebagaimana baru terjadi beberapa hari terakhir ini.
Talent talent di sini yang.
Dia juga mengubah beberapa.
Penurunan muka tanah juga dapat mengakibatkan intrusi air laut ke dalam permukaan air tanah.
One for Indonesia in this case. And
Ya susah, iya sih sebenarnya di rumah aja bosen lah pasti ya.
Itu wah, itu kejadian banget sih.
Itu juga kami harus terpaksa melayangkan protes karena di final kami mengalami berbagai kendala teknis.
Terletak di Desa Karangtengah, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah. Inilah desa yang dianugerahi pemandangan.
Dulu apa kayak Denny Sumargo main terus.
Tapi memang potensi pelanggaran HAM itu selalu ada.

Tapi sempet syok Kak, pas lagi pertama kali Coach Gibi dateng mungkin dimarahin gitu? Oke.
Apakah pasien-pasien mungkin yang rawat inap.
Menurut psikolog Vera Itabiliana Hadiwijoyo, sebagian ibu rumah tangga telah bergantung pada ART untuk
Nah, kemudian kalau Prabowo itu juga dapat perhatian gitu ya, terutama karena kedekatannya dengan Pak Jokowi gitu.
Jadi tidak akan ada paslon yang cukup.
Di. Hello. And Andri, of
Tapi tahukah Anda mengonsumsi daging kambing juga ada beberapa aturannya ya.
Kalau kita malah semakin menguras keuangan rumah tangga demi bisa membayarkan fasilitas tersebut.
Nah, pas itu pas dia yang megang juga kan.
Sri Margana, fenomena semacam ini banyak ditemukan dalam setiap zaman.
Ia juga berharap ke depan pengrajin batik muda mendapatkan ruang lebih luas guna menciptakan fashion berkelanjutan.
Sekarang iuran PLTMH-nya berapa?
Bahkan kalau bahasa dalam hukum tindak pidana korupsi,
Menutup suatu kawasan dari budidaya atau pengambilan ikan untuk beberapa waktu.
Teknik pangan sih nggak kepikiran sih bener.
Food and beverages is the huge. This right now is still the huge.
Selama 24 jam. Selama tinggal di sini, pakai listrik yang dialirin sama turbin di atas ya?
Sehingga menjadi sebuah konflik sektarian.
Ada kampanye yang juga membawa bendera Palestina.
Mengajak pihak-pihak lain yang terlibat untuk bisa memastikan bahwa upaya perlindungan ini.
Lalu mau diapakan sampah-sampah APK yang menggunung ini?
Rate. Of course, we will have that inflation.
Kita tidak bicara tentang job displacement.
Ya, kalau kita melihat data yang ada ya, ini menyerang anak usia 1 bulan sampai 16 tahun.
Ada tips dan trik supaya Anda bersemangat untuk melakukan diet.
Pulang pergi kita minta bantuan Kontras.
Didampingi oleh Pengadilan Agama dari Kemenag, dari MUI, dari pemerintah daerah.
Ternyata keluak yang beredar di pasaran seperti di pasar pasar tradisional.
Yang nantinya akan memperebutkan suara dalam pemungutan suara pada 14 Februari 2022.
Padahal lagi oke tuh, Glenn Burns-nya lagi oke padahal tuh. Sayang banget sih, iya.
Apakah karena keterlambatan penanganan atau memang karena kondisinya memburuk kalau misalnya dibandingkan dengan di negara-negara lain atau seperti apa?
Itu saja pesan dari saya, Bapak Ibu. Ini adik-adik juga yang ada di sini.
Dengan daya juang yang menurut gue cukup.
Gitu, terus ya pas seleksi dulu seangkatannya masuknya tuh bareng Dira Pranatio ya kalau pernah denger ya.
Karena diduga ini penyebabnya adalah kandungan-kandungan dalam obat dalam bentuk sirop tersebut.
Nggak tahu gara-gara mungkin malamnya kan kemarin kan tuh ada kayak makan yang banyak gitu kan, makan banyak.
Karena sedemikian banyak personel yang terlibat, kemudian juga terkait dengan kelembagaan sendiri.
Sempet TC kan lama sama dia kamar.
Jadi tentunya yang kami tangkap dari apa yang disampaikan oleh Kemenkes dan pemahaman kami terhadap sifat dari data ini.
Migrain adalah nyeri kepala dengan intensitas sedang hingga berat yang terasa berdenyut yang umumnya nyeri hanya mengenai sebelah sisi kepala saja.
Adapun ke-10 proyek yang dimulai proyeknya antara lain Nusantara Logistic Hub dan Service,
Actually, is when I'm planning on scaling it in Indonesia.
Berarti satu klub sama si Raven sama Yuda gitu nggak?
Badan Amal Perubahan Sosial Good Things Foundation Australia.
Tornado menerjang permukiman dan kawasan industri di Sumedang, Jawa Barat pada Rabu sore.
Jadi ada harapan pada saat itu netizen, nama-nama ini adalah termasuk nama-nama yang Pak tolong disentil atau dirombak gitu.
Sehingga juga ada balap di Formula.
Saya mewawancarai Aslem, salah satu korban kasus penggandaan uang Wowon CS.
Karena memang zona subduksi yang menjadi pemicu ya terjadinya megathrust itu memang berada mulai dari ujung Pulau Aceh.
Tapi kami melibatkan Balai Besar Veteriner Subang.
Salah satu pihak yang juga menjadi sorotan adalah peran Kompolnas.
Ini kan informasinya ada ditemukan 114 kasus hepatitis akut di Jawa Timur, tapi dibantah oleh Kemenkes.
Ya, sejauh ini memang netizen masih netral.
Selain dari lautan, perairan air tawar juga menghasilkan ikan yang tak kalah lezat untuk disantap.
Jangan-jangan justru kita yang digantikan.
Gaya pick and rollnya Firman sama Arif atau Firman sama Abraham gak jalan.
Ini menjadi satu hal yang dikhawatirkan sekali oleh sejumlah pihak.
Nah, bertambahnya jenis itu salah satu fungsi Tahura tercover di situ.
Kayaknya nggak mikirin lagi nih orang-orang soal budget.
Ketika salah satu anak pemimpin misal.
Air ini yang tadi diambil dari proses di Kali Mookervart melalui 6 proses, betul ya
Dengan kebun dapur, Sari berupaya mencukupi kebutuhan pangan keluarga.
Oh, lu sebulan di hotel di Kebonjeruk, emang latihannya di mana sih?
Kita meeting via Zoom juga semua sama pelatih, sama pemain. Iya.
Ngerasa puas tuh emang yang harus selalu paling ditakutin karena kerja keras jadi hilang.
Supaya bisa saja nanti misalkan ada izin terkait dengan bangunan yang ingin dibangun di daerah rawan gempa.
Puluhan bus antar kota antar provinsi dan antar kota dalam provinsi ikut uji kelayakan.
Dan banyak hal lain yang bisa diselesaikan menurut kami dengan internet.

Cocok ya. Tinggal manajernya aja bu.
Kesepakatan global sampai 2020 sebetulnya mencapai 10%.

Jadi memang mungkin strategi-strategi konservasi ini juga akan berbeda di tiap fase pengembangannya.
Jadi saya kira ya para aktivis kemanusiaan HAM itu harus bersikap adil.
Oke, ini banyak banget pertanyaan di luar sana.
Karena kan misalnya bisnya, apakah bisnis ini berizin atau tidak gitu ya.
To go. We want to go to the North Kalimantan to have like a holidays.
Even though the challenges still.
Peer to peer, maunya returnnya berapa interestnya?
Dari kota Khan Yunis ke kota Rafah.
Nah, gue tertarik tuh untuk misalnya buat IBL musim depan.
Orang yang tinggal di Padepokan itu yang dicurigai berpotensi membocorkan cerita ini hilang juga.
Hal ini tentu memberikan implikasi secara eksplisit terhadap kehidupan kerja manusia di masa depan.
Sehingga membuat orang bisa mendapatkan barang barang yang sifatnya kebutuhan sekunder.
Awalnya itu di belakang rumah saya.
Dan mungkin juga kalau kita lihat kasus yang dengan demam kuning mungkin ya ada.
Dan saya selalu mengatakan.
Karena kalau pemanfaatan wilayah tidak terjadi selaras dengan kebutuhan masyarakat,
Rabu pagi, Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan bersama Kepala Dinas Pertamanan dan Hutan Kota.
For this growth of the segment of the
Yang saya terima begitu Farhanisa, kekuatan gempa itu kurang lebih sekitar 5,6 magnitudo.
Selain ya beberapa kehadirannya Erick Thohir di acara televisi gitu.
Dia melaporkan itu hanya sekitar 1.200 sekian.
Ada komitmen-komitmen di bidang kerjasama.
Dalam ajang Anugerah Desa Wisata Indonesia.
Terlalu sering mengolah dan mengkonsumsi ikan dengan cara menggoreng, dibakar, atau tidak matang juga berisiko bagi kesehatan.
Itu mulai kapan sih eventnya? Maksudnya BWB tuh mulai ngirim ngirimin tuh kapan sih?
Dari jagat dunia hiburan.
Di sana, di mana itu sudah dilarang.
Apa langkah Pemprov DKI dalam mencegah penyebaran hepatitis akut?
Ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Baik, Indonesia rawan terhadap beberapa bencana yang ada di tanah air.
Yang lebih hebatnya bisa menurunkan kadar gula.
Terus begitu sampai rumah baru dimasukin.
Tetapi kepada bagaimana manajemen untuk melakukan perjalanan itu.
Dicari atau coba diharapkan dengan aktivitas semacam ini?
Periode kita memang kita dalami sejak tarif itu diterapkan, Bu.
Tapi kalau mau jadi produsennya, ingat kualitas harus dijaga.
Roman Abramovich mengambil keputusan untuk menjual Chelsea dan berjanji menyumbangkan keuntungan dari penjualan untuk membantu korban perang di Ukraina.
Terus kendalanya ya lagi-lagi lebih ke kalau dua game itu memang kendalanya memang gamenya memang sudah tadi ada di Indonesia.
Bangun sama mereka berdua.
Kambing, olahan kambingnya, mantep lah menurut saya.
Dari dulu gitu-gitu aja, shootingnya juga nggak improve. Kan dengan basket sekarang dia paling nggak harus bisa 3 point.
Mulai dari bagaimana kita menghasilkan makanan kita.
Sampai 2007. Nah, sebelum dialog saya mau kasih pantun dulu lah, Bang Yos.
Atau artinya keuntungan yang wajar dari.
Itu semua merupakan salah satu paylater awalnya ketika kita bicara.
Kickback adalah modus korupsi yang bertujuan menghilangkan barang bukti.
Yang memang ciri khas batiknya menjadi hilang.
Bagaimana ketika Ketua Kompolnas dimintai keterangan dan kemarin Kapolri dimintai keterangan di Komisi 3.
Porda 2014 di Bekasi.
Mudah-mudahan lancarnya jembatan ini.
Beberapa lagunya berbentuk biasanya mirip dengan lagu-lagu pop Sunda.
Kampus di Ubaya kan, emang.
Ya, mereka adalah kelompok pegiat konservasi penyu yang tergabung dalam Bajul Mati Sea Turtle Conservation Center atau BSTC.
Untuk saat ini, akses ke media platform digital Persib ini baru diberikan kepada sejumlah bobotoh terpilih.
Kemudian zaman Pak Harto juga di Golkar.
Semuanya sudah diarahkan untuk turun.
Jamur seperti ini tuh bisa 4 sampai 5 bulan.
Jadi memang kita tidak mengharapkan orang sakit gitu.
Bersama kaki tangannya, Budi Santoso, Mbah Slamet menerima siapa saja yang datang kepadanya.
And of course, he started his career.
berbicara tentang semua perusahaan kecil kecil ini dan saya pikir evermost yang saya
Tapi kalau preventif, pencegahan, artinya nyeri tidak nyeri, obatnya diminum dulu.
Terus pas yang aku udah pulang dari BWB sana, India, si coach Carlosnya tuh yang emang agentnya itu.
Bisa nih kita untuk oleh.
Terus orang tua juga masih pertimbangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Dea, terima kasih CNN sudah mengundang.
Dan minuman-minuman herbal lainnya.
Sebelumnya, musikus Kevin Aprilio telah lebih dulu melakukan transplantasi rambut.
Kita punya 20 sekian transmisi lokal menurut informasi dari Kementerian Kesehatan.
Ada untungnya sih sebenarnya jangan misalnya pindah ke NSA ya.
Secara berkala dengan interval 4 minggu sebanyak 2 dosis.
Ketika kelenjar minyak mengalami sumbatan,
Masjid Negara, Kantor Otorita IKN, Gedung LPS dan LPP RI Nusantara, Jambuluwuk Hotel, Taman Memorial dan Nusantara Warehouse, serta pesantren. Satu.
Pengawasan dari BPOM terkait dengan adanya kandungan-kandungan ini.
Ini yang menjadi kewaspadaan daripada WHO untuk kemudian negara-negara melakukan surveillance.
Karena lebih fleksibel, lebih mudah mengelola kegiatan, menggalang pendanaan, dan juga lebih luas di dalam menyesuaikan dengan tantangan yang ada.
Maksud gue dari dua SMP, tiba-tiba nih orang udah timnas nih kuliah nih kan.
Saya dengar bahwa WHO bagaimana sudah menetapkan WHO sebagai KLB, lalu pertanyaannya bagaimana?
Tapi orangnya tidak punya modal untuk arah sana.
Dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto berlaku mulai 22 Juni 2021.
Yang mengangkat tradisi namanya Rebo Wekasan.
Jadi cerita-cerita yang unik di dunia itu banyak sekali.
Intelligence in terms of
Ini artinya waktunya panen.
Ya, makanya.
Tantangannya karena di dalam bak itu banyak kuman, di luarnya juga ada, di alaminya sana.
Kali udah bersih, tempatin lagi di situ.
Rohani dibantu 15 ibu-ibu.
Because you mentioned a lot about t-shirt, making t-shirt and all that. I
Ketiganya terlihat serupa ya, tapi sebetulnya berbeda loh.
Namun selama berlangsungnya G20 Summit, hanya kendaraan listrik dan mobil yang sudah terdaftar saja yang dapat memasuki kawasan ITDC Nusa Dua Bali.
Siapa regulatornya? Siapa policy makernya?
Dan mereka itu gunakan gitu di aplikasi apa dari sistem masing-masing gitu Ibu ya.
Bila tidak ada sistem yang bisa mengkontrol internal kepolisian.

Itu menyebabkan atau supaya menghindari terjadinya radang usus atau radang sendi.
Sandiaga Uno menambahkan melalui ekonomi kreatif termasuk industri fashion.
Lalu Arman Helmi, bisa Anda informasikan terkait seperti apa situasi lalu lintas di puskesmas tempat Anda berada saat ini?
Ini tentunya mengabaikan perasaan masyarakat yang sekarang yang beberapa waktu ini dibohongi oleh kepolisian gitu.
Aneka menu khas Timur Tengah di lokasi ini dibanderol dengan kisaran harga
Katanya Fatih harus turun downgrade kelas dulu, jadi ke kelas 9 lagi gitu, Chen.
Artinya film Indonesia mulai diperhitungkan di luar negeri.
Biar gaya aja sebenarnya dikasih nama nama Inggris tuh biar kayak keren gitu.
Tapi dengan sangat mudah didapatkan oleh keluarga dari pejabat struktural partai. Tidak ada mekanisme.
Ini adalah hasil fermentasi, bukan buah segar dari pohon.
Kalau kakak-kakak gue kan gue punya dua kakak, jadi kakak gue itu dulunya main softball.
Apakah kemudian ada tanda sindrom jaundice yang mana karantina kesehatan bisa melakukan.
Tempat hiburan juga banyak ya.
Sembuh sendiri tanpa obat-obatan tetes atau salep.
Bagaimana bisa mendorong potensi dari para pemuda dan seterusnya.
Saya tidak pernah memaksa seseorang.
Politik di penting di paling tidak di tingkat parlemen atau menteri itu.
Misalnya seseorang itu dia setiap makan ngantuk, setiap makan ngantuk.
Tapi juga generasi muda itu bisa melihat bahwa ini bisa dilakukan.
Atau kemudian ada perintah atau kemudian ada instruksi secara langsung.
Napas keluar, itu baru dipotong. Kalau napasnya ke dalam, itu agak bau kambing. Pemilik tempat makan yang menyediakan menu olahan daging sapi dan kambing lainnya
Ini loh, kok kamu nggak ikut roadshow?
Atau kita mungkin menanamkan modal dalam bentuk usaha, di mana dari usaha tersebut bisa memberikan keuntungan.
Nah, jadi masyarakat bisa memasarkan produk lewat online.
Oleh karena itu kami bisa pastikan bahwa penawaran-penawaran yang dilakukan melalui SMS atau Telegram atau media sosial tanpa izin dari nasabah.
Seolah menjadi mantra khususnya di kalangan generasi milenial saat ini.
Ada beberapa orang yang sekarang dipindahkan posisinya.
Sampai yang terbaru kemarin Srimulat itu.
Saat berusia 9 tahun atau sejak 2021 silam, Keisha Zafa Fahrani didiagnosis terkena diabetes mellitus tipe 1.
Ada diundang sama game Cirebon ini ngadain pertandingan persahabatan gitu lah.
Perjanjian kerjasama Pamjaya dengan pihak swasta tersebut berakhir pada 1 Februari 2022.
Nah itu juga kan persoalan kalau misalnya studi itu dipersoalkan.
Sedangkan saat ini mungkin Anda mengalami kesulitan keuangan, maka opsinya ada dua.
Kamu kalau misalnya basket nih,
Tapi dia jauh jauh di si Coke tuh jauh di atas berarti kan?
Bagaimana kemudian kita mengantisipasi kasus seperti ini bisa kembali dan mungkin saja terjadi, begitu Pak?
Sementara yang satu ini diberikan saus mentai yang creamy.
Berapa juta galon bahan bakar dihemat.
Setelah pindah ke sini, belajar ke dongeng, kampung dongeng gitu ya. Nah,
Jadi cukup menarik juga.
Kerugian akibat NRW di Jakarta ditaksir mencapai lebih dari 2 triliun rupiah dalam setahun.
Dikasih sedikit bocoran aja gitu, Pak.
Ini informasi terkait dengan pertumbuhan di satu sisi.
Bikin 39 poin terus.
Untuk pendidikan lingkungan, untuk belajar lingkungan, siapa pun boleh datang.
Karena dari Lo udah pernah sparring sama Jabar kan?
Namun berakhir amat cepat, hanya dalam hitungan jam saja.
15. Ia pun menanam tanaman.
Teman-teman dari Brimob langsung melakukan korpe penataan.
Setelah menjadi padat, bahan-bahan tadi lalu ditumbuk.
Kayak yang bener-bener kayak misalnya latihan.
Jakarta hingga kini belum juga memperlakukan pembatasan sosial berskala besar.
Penahanan karena Pak Joni ini katanya dari berita ini kan setelah diperiksa langsung ditahan. Artinya kan itu penahanan itu.
Bottlenecking utama di pusat kota.
Kak Gisel kemarin nunggu jawaban lama nggak?
Iya, itu emang gaya main dia dari zamannya Siliwangi emang begitu.
Dan yang saat ini
Justru konservasi di daerah penyangga ini adalah untuk menjaga di daerah di bawahnya. Caranya dengan gimana, Pak? Ya.
Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Bali, Jakarta, dan Jawa Timur.
Ya, dan satu lagi kredit mungkin selain Firman kalau misalnya kita ngomongin front court ya Pandu sama Reza ya.
Perusahaan inilah yang membangun wilayah Gondangdia di Menteng.
Kak Cecep, Coach Ito, Coach Andre, Coach Gibi ya, udah 6 pelatih di Prawira ya.
Serem juga tuh ya.
Tentunya harus memiliki prosedur dalam menyampaikan sebuah fakta fakta di lapangan seperti itu.
Termasuk yang di sini, ini semua penyu dilindungi dan memang masuk dalam kategori terancam punah.
Terima kasih, Mas Aldi.
Yang nantinya akan dibangun Istana Negara.
Jadi seperti yang saya katakan tadi, pihak Kejaksaan Agung itu tidak akan sembrono.
Jadi kan semua yang harus dilakukan ini, baik itu data, science, baik itu sosialisasi, bekerja dengan masyarakat, pembangunan kapasitas di lapangan.
Ntar dikasih kepercayaan lagi main lagi.
Data apa pun pendukung ketika Anda mengajukan paylater gitu loh.
Kita lihat lebih lengkap lagi bagaimana persepsi warganet di lini masa terhadap menteri dan wakilnya.
Para peneliti rekan kita dari ITB juga sudah memunculkan dalam beberapa publikasi internasional mereka.
Hampir seluruh wilayah pesisir utara Jakarta masuk ke dalam subzona kritis dan rusak air tanah.
Saat Kak Awam muncul, keriuhan dan antusiasme anak-anak meningkat.
Apakah yang menjadi concern terhadap perkembangan?
Gara gara gue 3 point terakhir kan.
Mungkin juga beberapa hal yang terjadi adalah kalau misalnya saat ini kelas 1, kelas 2 penuh.
Soyuz juga mengalami kerusakan beberapa waktu lalu.
Itu ada upaya kita membangun strategi nasional kecerdasan artifisial.
Dengan BYD masuk, dia kan sekarang udah melampaui Tesla salesnya ya.
Tidak mendapatkan akses internet. Padahal internet menjadi penting sebagai katalisator pembangunan.
Karena Ramadan dan ini program ini berjalan gitu ya.
Jadi saya harus luruskan bahwa hepatitis ini bukan dipicu karena adanya COVID-19 ya?
Untuk pencegahan, anak-anak harus mendapatkan vaksinasi MMR.
I think younger generations like us, right? And third.
Terus kalau yang lain tuh masih bolehin.
Katadata. You can listen Katadata.
To see. Well, I hate the traffic in Jakarta.
Kamar, Mataram itu 95% dengan 2.800 kamar.
Sebenarnya kalau masa-masa kampanye ini sepertinya dari tamu yang hadir 80% ini dari tim sukses, Mas, yang datang.
Dari situlah kemudian saya berani mengatakan saya juga seorang pendongeng gitu.
Jadi plus minusnya seperti apa, pro and kontranya seperti apa, terus kemudian itu juga disesuaikan dengan situasi saya.
Tapi kita lakukan bersama-sama dengan dunia usaha.
Ini sebenarnya program yang pertama kali diadakan atau sebelumnya sudah pernah diadakan nih Pak Imron?
Antaranya bergenre horor. Apakah hal tersebut yang melatar belakangi Perum Produksi Film Negara dan Zaman Studio untuk memproduksi film berjudul Anak Titipan Setan yang tadi sudah kita lihat sebelumnya?
Oh iya. Kalau UPH bau baunya SM ya Cen ya?
Poin yang kedua, karena tadinya disebut ini salah satu alasan kenapa Indonesia dan India juga bisa landai.
biaya pembedahan dengan teknik robotik surgery di indonesia lebih terjangkau bila dibandingkan dengan beberapa negara tetangga
Nah, kami di Insanak memfasilitasi itu, bagaimana bisa membantu sekolah, bagaimana program internet ini bisa dijalankan dan bisa dinikmati.
Karena bagaimanapun juga entitas-entitas yang legal ini pada dasarnya memang tidak melakukan penawaran.
Kita akan bertemu lagi di Showbiz Corner pekan depan.
Tolonglah semua negara lihat kemungkinan ini, waspadai kemungkinan ini.
Kita enggak, ibaratnya kita sebagai tokoh spiritual ada sebagai penolong atau pengayom.
Itu pun dengan catatan many to many communications yang sifatnya di sosial media, rame, beresonansi itu harus ditarik ke dunia offline.
Sebelum itu saya ikut klub di sini, terus ada masalah lah sama pelatihnya, sama manajemennya.
Si anak Bandung, anak Telkom.
Level. I guess.
Saya rasa juga perubahan itu dari tahun ke tahun kan pasti ada kan.
Gue lebih fokus yang ke front court gitu. Kelvin. Ya, dari
Itu diikuti sehingga kita bisa.
The top three of these brand owners in
Is going to the fashion ya, or the clothing one.
Nah, ini nggak hanya menyajikan makanan yang lezat, beberapa restoran dan juga kafe di Jakarta.
Demikian juga dengan kasus kasus terkait dengan konsorsium.
Nah, tujuannya direbus selama beberapa saat ini agar kulitnya ini lebih lunak.
Bubur sum sum yang manis dipadu dengan siraman saus kacang yang pedas.
Pak Firda, kalau untuk Affirmative Action Plan dari KKP sendiri,
Pekan Olahraga Pelajar Nasional di Semarang itu.
Nah, kemudian yang seperti pagi hari ini kita ketahui tindak lanjut kita.
Lu juga pengen kan selebgram kan? Bentar lagi lah lu.
Mereka juga membuat semacam etika bagaimana berkompetisi.
Jadi kayak kalau nggak dikasih izin ya.
Mahasiswa semester 6 jurusan Ilmu Kelautan Universitas Brawijaya ini.
Yang pertama, kalau dia sakit, maka tubuh secara alamiah membuat antibodi untuk menyerang penyakit itu.
Kakak gue sih cukup banyak sih Kak dulu Kak, kayak mereka tandingnya sih keluar kota gitu sih, seringnya kayak keluar kota atau keluar negeri sih biasanya. Hmm.
Sebenarnya apa yang coba
Datang dari Partai Mapan sekaligus anak seorang kiai besar, Agus Ali Masyuri.
Nah, penyu memang nggak bisa merawat di darat.
Sesuatu yang ilegal oleh Satgas Waspada.
Kehilangan salah satu tokoh terpenting dalam sejarahnya.
Paling hanya beberapa saja yang copot begitu.
Sebenarnya ACL itu kalau misalnya
Memang butuh konsolidasi internal.
Setuju atau nggak setuju, Adi Pratama masih merupakan center terbaik di Indonesia saat ini?
Jokowi kemudian mengapresiasi peran investor yang sudah menanamkan modal di IKN.
Biaya pembangunan dan media tanam program Kebun Dapur sepenuhnya berasal dari Sari.
Seperti meriang, demam, batuk, pilek, perut kembung, dan sebagainya.
Club model has been really, really successful in Europe.
Walaupun di game-game awal waktu Patriots main kan cukup oke juga prospeknya kelihatannya.
Ke awal karirnya si Aldi ya. Iya.
Trading melalui robot trading ini juga.
Mau carinya sih gamis buat seragam sama satu keluarga.
By the Service yang telah sukses berjalan.
Pemeriksaan kesehatan bagi sopir bus di Terminal Arjosari Kota Malang dilakukan di ruang istirahat sopir bus Selasa siang.
Campuran ini berfungsi sebagai nutrisi utama yang membuat jamur tumbuh subur.
Tapi sekel kan Yuda itu kan.
Ada buah nanasnya dan juga jamur enoki yang garing dan juga gurih ini mantap banget.
Terus belakangan ini kan gue lagi ikut latihan yang.
Cabai ini dari impor India.
Namun juga bereaksi dengan cepat.
Mau empon-empon nggak dari Mademplon katanya.
Gejala paling banyak dikeluhkan penderita adalah diare kronik atau diare yang berlangsung cukup lama.
Karena Indonesia akan dipimpin oleh anak-anak muda ini 5, 10, 15 sampai sekian puluh tahun ke depan.
Siapa pemenang dari seluruh proses ini.
Pelayanan yang terbilang jutek ini tidak hanya dinikmati oleh orang dewasa loh. Seru sih sama bikin ketawa. Ya tahu kok. Karena nggak terlalu kelihatan kayak ekspresinya nggak terlalu marah-marah banget karena tahu.
Countries doing kind of normal things, like normal.
Karena untuk mengembangkan AI ini kita memerlukan infrastruktur supercomputing.
Student interest. So we cultivated AI tools that personalizes the learning.
Oke, kalau itu tadi capaian dari Kementerian Kelautan Perikanan.
Apalagi kalau kita scrimmage game, waduh, Hans Abraham nembaknya masuk terus.
Ada juga yang bilang dikalungin mengkudu nanti bengkaknya bisa hilang.
Karena itu ada yang menandatangani.

Warga juga dilibatkan dalam perancangan.
Biasanya mereka hanya mengambil spanduk yang sudah robek atau terjatuh di jalanan saja.
Dr. Nadia, sejauh ini bagaimana penjelasan Kemenkes soal meninggalnya 3 anak akibat kasus hepatitis akut?
Monil ini kan dia tipis ya alatnya.
Kegiatan perkantoran di kementerian lembaga diatur oleh Kemenpan RB, sedangkan BUMN dan BUMD.
Dan yang terakhir, sebelum makan cuci tangan dulu biar bersih.
Jadi otomatis untuk sementara itu saya belum bisa membutuhkan PLN.
Yang menetapkan Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Pak Bambang, menarik yang terjadi dalam 2-3 hari ini, begitu banyak drama yang kita lihat.
Salah satunya akun Arisan Amanah _MKS yang menggunakan sarana media sosial Instagram.
Dokter akan melakukan pemeriksaan fisik secara menyeluruh.
Sudah banyak kita longgarkan dan karena tadi penularannya melalui makanan ini yang menjadi kewaspadaan.
Ya, makanya itu saya sebut sangat terlambat ya.
On some other topics later.
Dan beberapa kali dia mimpin Hang Tuah.
For a question. So everybody ask about how's
Masyarakat itu makin bawah, pinjamannya makin kecil.
Bahkan trainer NBA emang ada pemain.
kita membuat impak sosial yang benar kepada orang orang ini
Karena apa? Bisa bekerja sama dengan negara tetangga.
And not only that, we can
Challenges that they have, that they face.
Digital marketing tidak berubah dari kerangka marketing yang strategic marketing yang dulu.
Di tengah pandemi ini memang tidak hanya di sektor pariwisata yang terpuruk, namun juga sektor-sektor lain yang berkaitan dengan pariwisata.
Walaupun Neno juga gak sebagus Neno tahun lalu ya.
Harganya pun bervariasi, mulai dari Rp2.500 hingga Rp10.000 tergantung jenisnya.
Tahu bagaimana memakai pemain ini di saat waktu yang tepat gitu.
Lending kan tergantung berapa apa namanya, dari mana sumber pendanaan saya.
Sekarang saya akan sapa lagi narasumber yang sudah bergabung, Pak Bambang bersama kami.
If you could share a little bit Ya, ya.
Itu adalah suatu hal yang lumrah, yang common ya.
Kemudian juga tadi disampaikan bahwa bentuknya bisa money game, skema piramida, kemudian juga ponzi.
Untuk mengetahui riwayat penyakit.
Dari situ terus saya dapat kepercayaan sama si Cunel ini.
Apa yang ingin dibagikan kepada masyarakat?
We have for successive decades in this country.
Kemudian juga terhadap Raja Antoni dan lain-lain, netizen lebih banyak memberikan apresiasi gitu.
Walaupun ya kita bilang prestasi Garuda belum, istilahnya belum mencapai target lah ya. Amin.
Iya. Sekarang kesibukannya lebih banyak di belakang layar. Iya.
Yakni 30 juta rupiah setiap anggota.
Tapi keluar dari apakah itu salah satunya.
Apalagi penularannya kan tinggi sekali.
Terus akhirnya kasihan dan kami peduli berusaha menyelamatkan biar nggak habis.
Penderita diabetes yang kemudian terjangkit COVID-19.
Bener Pak, jadi nggak apa-apa kalau ngelihat yang muda-muda gitu, jadi kita spiritnya semangatnya jiwa muda.
Siapa sih nggak mau anaknya menjadi pemimpin gitu ta. Itu kan.
Tapi kalau malam hari mungkin off gitu loh.
Jadi mungkin nanti ada apa namanya pemeriksaan ulang mungkin. Kalau emang kondisinya benar-benar fit, kondisinya oke, nanti ya mungkin di tempat lain.
Kita pelajari investasi itu seperti apa.
Dan hasil otopsinya memang meter itu rusak secara alami.
Dari pemotretan yang dilakukan Martinus,
Mulai dari bagaimana kita menghasilkan makanan kita.
15 sampai 20 menit ini dilakukan.
Tidak seperti saya 250 ribu.
Lalu hasilnya diproses menjadi gula dengan memasaknya terlebih dahulu.
PUPR, pemerintah DKI Jakarta.
Jika bisa, kalau misalnya ada yang frozen seperti itu ya, nanti kita hangatkan di Jakarta.
Beberapa sekolah gitu yang emang mendukung kemampuan finance kita juga.
Dari Balaraja di Tangerang hingga Cikarang.
Namun sebagian lainnya khawatir dan tidak setuju dengan usulan ini.
Ini butuh edukasi, butuh penyadaran, dan juga butuh effort untuk memastikan orang-orang yang terdampak dengan hal ini bisa dikurangi atau bahkan disubstitusi kerugiannya.
Ada pondasi lengkung yang ada di bawah.
Berawal dari rasa kepedulian saja, panggilan jiwa, karena ya dengan karakter terbiasanya zaman dulu kan seperti itu ya.
Konservasi perairan Indonesia, bagaimana tantangannya, kemudian kebijakan terkait hal tersebut.
Martinus menyalurkan kecintaannya pada kupu-kupu dengan aktif memotret.
Maka ada kekuatan linguistic power di situ.
Jadi tahu banyak gitu sama Garuda.
Bahan-bahan tersebut kemudian diaduk hingga merata dengan sedikit air.
Bahasa pakai yang teman-teman teknis.
Diharapkan mampu membawa karya Indonesia menembus pasar global dan mampu membuka 4 juta lapangan kerja pada 2024 mendatang.
Namun, dukungan keluarga membuatnya dapat bertahan.
Tapi itu cerita menarik tuh.
Karena kan kebuka, terus ada banyak beberapa.
Dan kita berharap ke depannya tidak bertambah lagi kasusnya.
Pada bulan Mei sudah melakukan penandatanganan kerjasama tripartit namanya.
Tapi ini sebelum kita masuk ke NSA lebih jauh ya.
Tidur yang cukup dapat membuat imunitas tubuh menjadi lebih baik.
Dan saya juga kebetulan memang diminta untuk ini jadi mentornya pendongeng cilik buat dongeng bahasa Inggris.
Yang dari BRIN itu dikatakan karena besar ini tornado.
Termasuk audiens CNN Indonesia.
Kita ada segmen baru ya, Cen ya.
Perkembangan teknologi semakin canggih, termasuk transportasi umum berbasis rel di Indonesia.
Pada libur Lebaran tahun ini, pemerintah Kota Batu memprediksi.
Berkat perlindungan dari Allah Subhanahu wa.
Telah meminta semua pengemudi untuk menerapkan keselamatan saat berada di belakang kemudi.
Apakah ini bisa membenahi apa yang jadi masalah di Indonesia?
Ada korban luka ringan.
Seperti Gunung Manglayang, Gunung Jambu, Gunung Geulis, dan Gunung Cipelah.
Untuk merangsang pembangunan dan melindungi kelompok yang paling rentan.
Three main applications of AI within our platform.
Apakah ada syarat tertentu untuk agar anak-anaknya bisa didongengin?
Jangan buang sampah sembarangan, ikutin aturan yang ada.
Nah, tapi kalau misalnya tadi kembali ke tahun politik besok nih, Chief.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit sektor properti.
Sudah berdiri sejak abad ke-16 hingga 17.
Zamannya pemerintah sebelumnya di monorail.
They're interested in setting up a new society.
Masih ada tuh di lemari, udah simpen aja lah gitu.
Waktu itu pokoknya aku bener-bener down banget lah.
Seperti menerapkan pola tidur bersih dengan tidur cukup 8 jam, menjaga pola makan, berolahraga, dan menghindari konsumsi alkohol serta rokok.
Seperti meningkatkan kemampuan berpikir dan membantu memulihkan trauma.
Kita sudah bisa eksplor tempat ini.
Terus kalau menurut saya sih, maksudnya sebagai ini dari kacamata pemain ya, kendalanya mungkin kayak anti klimaks gitu loh.
Apakah dari rumah sakit jiwa sendiri gitu Pak sudah memprediksikan bahwa akan banyak nih sebenarnya pasien?
Semua itu harus sesuai dengan aturan main yang ditetapkan.
Sebagai kelompok teroris ini, apakah sudah tepat?
Karena itu kita ingin sekali ini bukan hanya anak-anak ya.
Gejala yang ditemukan di kulit ditandai dengan pengerasan dan penebalan kulit.
Pembatasan waktu penahanan dan persiapan kelengkapan administrasi pemberkasan itu sudah dipersiapkan menurut saya.

Nah, ini ada satu alma maternya sebenarnya, Cen.
Bukan tukiknya yang dijual, bukan.
Itu bisa terintegrasi dengan marketplace yang lain.
Sementara untuk eceran harganya ditambah 25 hingga 30 ribu rupiah. Di
Dengan ubur ubur yang menjadi mangsanya.
Psikolog, dan kami juga koordinasi.
Ya, tentunya kami punya tema adalah Ramadan Sehatkan Negeri.
Dan siapa yang harus menjadi leader dalam hal ini?
Kalau kita lahir di hari yang baik.
Masyarakat untuk mengamalkan pola hidup ini. Awal dari pergerakan itu memang berawal dulu itu tahun 2016.
Muhdlor berpasangan dengan Subandi.
Terus udah ada rencana ngejodohin sama anaknya Kak Adi? Di luar kebiasaan lah.
Setengah lima lari sejam sampai jam 5.30 subuhan.
Yang dengan maraknya sekarang ya label produk-produk minuman yang melebihi dari ambang batas kadar gulanya.
Awam ngambil boneka harimau, Kak Awam bilang bukan, terus pas lihat boneka harimaunya, Kak Awam.
Bagi Anda yang memiliki mobil listrik dan berencana bepergian jauh menggunakan mobil listrik,
Untuk memanipulasi organ dalam dengan menggunakan vaginal manipulator.
Sebenarnya ya di Prawira, di tim lain sama aja sih, kekeluargaan udah pasti lah ya, karena tinggal bareng, temannya juga banyak dari berbagai suku bangsa dan budaya gitu kan.
Tapi mudah-mudahan bisa melebihi target yang kita inginkan gitu.
Satu, itu menunjukkan bahwa Omikron itu memang mudah menular dengan cepat.
Ia hanya berpindah alam.
Ada juga Menteri Agama Kholil Komas.
Iya, benar. Udah, divisi putih, divisi putih.
Better quality,
Jadi kita nggak ada mentarifkan mahar seperti berapa dan apa nanti tidak.
Yang penting untuk fotosintesis biota laut di bawahnya.
Kalau sekarang sih alhamdulillah Mas, di zaman modern kan, lebih zaman internet.
Ya pengen ya lagi gedein badan sih. Lagi bikin postur badan sama pengen nambahin speed-speed lagi.
Hanya terlalu kecil nilainya.
Mulai hari ini saatnya para kontestan politik untuk cooling down.
Berarti hormon itu ngaruh.
Dan juga untuk nomor yang belum berhasil, misalnya PUBG Mobile Solo, kita targetkan emas, meleset ke silver.
Indonesia News Hour, saya bersama
Pada gak ngerti bahasa.
Atau seperti tadi Sam Altman dan Elon Musk yang justru para pakar-pakar iptek ini dan teknologi ini mengatakan hati-hati.
Kalau di donat kan lebih ke tepung biasa.
Dan membuat suasana menjadi sejuk.
Terus aku belajar juga, wah enak banget ya bisa ketemu orang dari benar-benar dari mana-mana.
Saya tahu sih dia disiplin sih dari dulu.
Jadi saat masuk ke kita.
Orang tua juga dulu kan kayak, kamu harus kerja, kamu mau sampai kapan gitu main basket.
Jadi memang yang kita lihat dan juga informasi yang saya pantau.
Sanksi pidananya dari mulai ada 1 tahun sampai maksimal 6 tahun.
Lebih nguas lagi, terus penuh pertimbangan lagi lah.
Ya, sama juga seperti Dr. Nadia, suaranya putus-putus, Mbak. Saya
Meskipun di sepanjang jalan tersebut seluruh tahu gimbal memiliki nama yang sama,
Jadi semua potensi-potensi yang dapat menimbulkan penularan penyebaran hepatitis akut ini kita akan sosialisasikan agar masyarakat bisa menghindarinya.
Soalnya kalau kita ngelihat Dede, Bonville gitu walaupun masih bisa compete.
Kalau ada panggilan buat main sama mereka sih ya dengan senang hati mau sih.
Untuk investasi, anggota menyetorkan uang Rp1 juta, lalu 30 hari kemudian akan meraih get.
Kami berkomitmen untuk menghapus.
Pindahkan backlog ke ruangan khusus untuk didinginkan.
Terbesar di dunia dari sisi ekonomi.
Kalau di Sumba Timur itu termasuk di Taman Nasional Laut Sawu.
Ke Janu kalau nggak ke Remon. Artinya apaan Kun? Artinya apaan Mon gitu. Gereja dong.
Selamat sore waktu Indonesia, Mas. Salam sehat selalu.
Tapi yang pas lu timnas di pertama lu yang di Filipina ya?
Nah, setelah adanya internet yang kami lihat bahwa peningkatan ekonomi yang luar biasa.
Karena dananya 10 triliun rupiah, kemudian kerugiannya mencapai 8,32 triliun rupiah.
As a preference over trade qualifications, which
Alhamdulillah ini bisa kita capai.
Di Australia juga berkontribusi terhadap peningkatan Australia.
Atau memonitor kemungkinan adanya penyakit dengan gejala yang sama yang terjadi di negara-negara.
Untuk menampilkan konten-kontennya, jadi ya no problem.
Anda cukup mengunduh aplikasi e-commerce yang ada di cellphone Anda.
Saat bulan Ramadan, waktu tidur kita menjadi berubah.
Kegiatan kita. Dan mungkin bisa lebih akurat juga, Pak Mam, misalnya dalam melakukan pekerjaan.
Truk-truk bantuan ini tidak bisa sampai ke jalur Gaza Utara karena pemboman atau pembatasan yang antara Gaza Utara dan Selatan masih ada militer Israel di sana.
Baik dalam hal pencarian bibit pakan ulat dan kupu-kupu maupun pembangunan.
Wagon atau gerbongnya masih ditarik dengan kuda yang dikendalikan oleh kusir.
Ya kita berjalan, menjalankan hal seperti ini itu tadi.
Aduh, kalau di Bukit Sion mah selagi ada yang ngajak, udah ikut. Kalau enggak,
Tidak hanya ulat kupu-kupu, ada belalang, ada kumbang-kumbangan.
Kalau saya lihat ini kalau sudah masuk ke ranah yang digital itu kan masalah.
Jadi betul-betul kita tidak memang.
Masih percaya nggak warga sama Bang Jul buat bantuin?
Paling tinggi 2 juta rupiah hingga ratusan ribu rupiah.
Jadi untuk proses pembersihan kupang ini memang melalui banyak tahap ya.
Habis itu juga ada lidah tak bertulang.
Melakukan monitoring kadar gula darah secara mandiri, edukasi, dan dukungan psikologis agar tidak bosan atau putus asa.
Nuansa Sunda makin terasa karena kami menikmatinya di atas saung berbahan bambu yang sangat identik dengan budaya Sunda.
E-commerce itu siapa yang memiliki?
Manage the impact ya, I mean the mitigate the impact by preparing ya, preparing all the subsidies and government's assistance.
Karena melihat tinggi rendahnya air laut.
Ya, kalau penyakit itu datang lagi, tubuh sudah punya antibodi. Itu yang namanya imunitas natural, alamiah. Itu poin pertama.
To
Yang pertama adalah motif ini.
Saya rasa semangat beliau luar biasa dalam.
Berendam gitu ya.
Ada di salah satu kafe yang terletak di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Ada 3 tim NBL pas.
Karena kebetulan semuanya kan pada saat hari Fitri kan biasa pakai baju.
Ya sebisa mungkin kalau ada pertandingan mereka.
Tuh, lihat, proses produksinya tak berhenti-henti. Dan ternyata pembuatan ote-ote ini berbeda.
Mungkin Vincent pernah dengar kali ya, Scorpio Jakarta. Pernah, pernah, pernah, Kak.
Sekitar 10%
Kabupaten Bogor, Jawa Barat, kini merintis beragam program.
Melihat situasi yang terjadi, PLN setempat menyatakan sudah siap.
Oleh karena itu masyarakat diminta untuk memblokir.
Satu karung ini cuman dalam sehari.
Dulu gue kerjanya cuman rebound sama under basket doang, Kak.
Seluruhnya adalah pria atau laki-laki di usia produktif.
Dalam sehari, Sardi yang telah 15 tahun berjualan balung ketek.
Dari pada tahun kemarin ada peningkatan sekitar 30-40%.
Gue bisa lihat nama Fatih Respati di NBA draft nantinya. Iya.
Dan air akan dialirkan menuju.
Meski ada sejumlah masyarakat yang langsung beraktivitas setelah sahur.
Kenapa harus sih, Mak? Mau Batak, mau Sunda, kan sama-sama manusia, Mak.
Di, tapi ini kita sempat nanyain ke Dede juga nih, Bu.
Juga ada, tapi nggak sama jumlah besarnya ini. Nah, itulah kami memilih untuk minimnya predator.
Itu kan sekarang udah ada undang-undang pelindungan.
Yang sangat diapresiasi lah.
Jadi tidak hanya diam saja. Justru dongeng-dongeng itu bisa kita bawakan ke media yang lebih menarik.
Dari ketinggian 100 dpl sampai 1000 dpl.
Pesona alam Pangalengan di Kabupaten Bandung selalu memikat para wisatawan.
Dengan mencantumkan dan mengkategorikan.
Yang tak lain merupakan investasi bodong.
Di Terminal Kediri, Jawa Timur, pemeriksaan angkutan juga dilakukan Selasa siang.
Sehingga masyarakat bisa memahami bahwa.
Ya, dinamikanya kan tetap ada. Kita memang sudah expect dinamika akan terjadi seperti ini.
Namun tersangka yang awalnya hanya 3 orang kini menjadi 4 orang.
Sebelum bergerak dari satu rumah ke rumah lainnya pada 2012.
Jadi kurang kuat dorong ke arah ke sana.
Dewi menambahkan, kuotie dan mandu biasanya disajikan dan disantap pada waktu khusus.
The first one is the newcomer with the GMV less than 1 billion.
Kontrol diri amat diperlukan.
Year, the Indonesian government actually issues a tariff.
Gelar yang semakin mendunia.
Kalau ada nyanyian pasti ada makanan.
Jadi bukan untuk beliau untuk ikut campur tangan dengan masalah-masalah yang seharian.
Pertama memang apresiasi gitu ya terhadap akhirnya presiden melakukan reshuffle gitu.
Kalau saya dulu kan seorang pedagang keliling yang masuk desa ke desa, ke kecamatan ke kecamatan.
Mas melihat kepopuleran Marquez ya?
Menjadi salah satu yang terbaik di dunia.
Dulu batik tulis semua, belum ada cap, belum ada printing.
Stability of the rupiah right now compare what we had in during the taper tantrum.
The consumer receiving that amazing.
Sebelum dibuatkan kebun dapur, sejumlah warga harus memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh Britania Sari.
Dengan mangkatnya sang ratu, apakah penerus tahta kerajaan Inggris ini bisa secakap kepemimpinan Ratu Elizabeth II?
Telur puyuh kurang lebih lemak jenuh sekitar 3,5.
Kapasnya ketika mau ditaruh dan kapas yang bagian nyentuh si bibit.
Dengan limbah dan sampah rumah tangga.
Yang penting sudah halus agar tidak merusak plastik.
Ada juga yang berupa yang memang member yang songker itu ya, yang bisa kita tagih kembali.
Karena kalau dari Kelurahan Besar Cimandiri posisi gempanya cukup jauh.
Kalau dari genre sendiri horor tentu punya peminat yang besar begitu.
Suri tauladan bagi provinsi-provinsi lain.
Air dari sini disalurkan ke rumah susun Daan Mogot.
Dan diduga membuat para tersangka tergiur menyelami bisnis haram ini.
Dan fokus kepada apa yang menjadi ranah pemerintah daerah, yaitu bagaimana kita mengelola fasiankes dan petugas-petugas dari puskesmas seoptimal mungkin dalam melakukan langkah-langkah antisipatif.
Pengaturan lalu lintasnya luar biasa.
Gue kira 2003, 2004 gitu, 2001 masih agak dekat sama kita lah ya.
Sampel yang walaupun hanya secuil-secuil itu ibaratnya.
Nah terus akhirnya maksain latihan kan.
Nggak jauh-jauh dari fintech dan kawan-kawan ya.
Manufacturing sector. Yeah. No.
Jadi kebetulan beberapa orang tua lebih suka.
So and also from what I analyze, ya, by far.
Karena memang gini, satu itu membuatnya mudah murah, menghapusnya susah mahal.
Kalau dia tidak melakukan suntikan atau mengurangi dosisnya karena dia sakit, tidak monitoring.
Ini merupakan dua pasar yang besar.
Denita Wawn adalah CEO dari Master Builders Australia.
Dengan cara-cara pembunuhan terhadap sipil secara indiscriminate.
Idealnya harusnya ada job creation yang baru dan.
Ini baru sebagian kecil dari APK yang jadi tumpukan sampah di wilayah Jakarta Selatan.
Pertama, ada beef patty spicy barbecue seharga Rp27.000 per porsi.
Meski demikian, Dr. Jones menyatakan anak-anak boleh diberi toleransi untuk jajan di sekolah.
Meringankan beban orang tua dari basket lah ya paling nggak gitu ya. Iya, iya. Cakep ini, benar. Iya. Benar, benar, benar, benar. Benar. Nah, tapi Tih,
Mudah-mudahan segera dirilis official gitu.
Many of them, they only have a sole.
Meski tidak menggunakan listrik yang disediakan oleh perusahaan listrik.
Aksi Kamisan itu dibiayai oleh masyarakat.
Yang pada saat itu usia 40 tahun sampai 50 tahun.
Which is train, as in learn how to fight.
Mewujudkan lahan produktif di wilayah.

Disebut oleh sebagian kritiknya.
Jadi daerah tetap mendapatkan masukan, masyarakat juga mendapatkan pemasukan.
Akan tayang di Indonesia film ini?
Di mana kita tidak perlu mengalami kesulitan pada seperti konvensional laparoskopi sebelumnya yang tidak support oleh 3D visualisasi.
Kalau Firman itu sebenarnya agak berat di defense ya.
Tapi kalau anggota Kompolnas melakukan pelanggaran.
Memang apa yang namanya Commonwealth, persemakmuran itu sendiri sudah semakin berubah sifatnya.
Saya akan coba cari pihak puskesmas sendiri untuk menanyakan mengenai ini.
Untuk menjaga kelestarian penyu, setiap malam Sutari dan tim BSTC melakukan patroli.
Itu seharusnya dikejar dan didalami lebih dalam.
Mbak Tiffany cerita pernah ke Morotai, segitu lama perjalanan.
Gue itu sebenarnya impress banget ya. Mungkin Reja dulu kali ya nonton If cuman di sofa nih.
Orang-orang filmmaker dari negara-negara tetangga pun.
Harusnya kan satu bait lah begitu.
Heru berharap penumpang pada masa uji coba mengisi kuesioner.
Tapi kalau toh berkembang kita sudah siap.
Ia sengaja mudik lebih awal agar mudah mendapatkan tiket kereta.
Ada pula anak dari daerah Jakarta, Depok, dan Bogor.
Di pasar modal, nilai emisi ditargetkan sebesar 200 triliun.
Jadi kalau misalnya kita ngebayangin berarti ini tahun ke
Bambu-bambu berpaku ini tak jarang melukai petugas.
Karena harapannya acara Aneka Ria ini makin lama makin besar.
Dan kalau ada keluhan-keluhan yang menjurus, silakan segera berobat ke fasilitas pelayanan kesehatan.
Seperti ini ya Mas. Nah, di sini ada pelurusan.
Waktu itu di Instagram kalau nggak salah. Iya. Di Instagram.
Still quite far from the 100 level. Yeah.
Memang belum sempat dieksplor oleh Aneka Ria.
Nah itu lu masuk kuliah di UPH kan ya gue juga tau lah latihannya juga gila gitu.
Mencari sarapan pagi di kota Solo tidak sulit.
Ketua Program Studi Magister Ilmu Politik Universitas Muhammadiyah Jakarta,
Nah, lu sebagai anak yang lama di Indonesia dan mungkin baru pertama kali lah pendidikan di sana gitu kan.
Donat dan bagel sama-sama nikmat disantap.
Teknologi AI telah menyebar ke berbagai bidang.
Sekarang udah agak lega karena statement nasional sudah disampaikan, baru saja selesai.
Still mix ya. Some of it.
Ya, Vincent mungkin belum dalam apa namanya jam terbang belum. Cuman tinggi kan udah.
Cuma ini posisinya sudah menipis.
Berkembang bisa menjadi hepatitis kronik kalau tidak ditangani dengan baik dan kemudian berakhir dengan kanker hati.
Bahwa mereka benar-benar punya kompetensi yang baik.
Jadi di Indonesia saya rasa dan di redaksi kita memahami sekali.
Cuman kita itu baru pertama kali sih itu tanding keluar Bali.
Top three of the recovery, number one is retail.
Misalnya dia tidak boleh terhalang atap atau apa pun, langsung menghadap ke langit.
Upaya Untung dan Dino menyulap limbah APK menjadi beragam kerajinan seperti tas,
Yang fuck up banget, Bo, ya.
Sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini CNN Indonesia Today.
Ya, ya, ya, ya, menarik, menarik, menarik.
Ini kepakainya sampai berapa sih Pak, pakai kluweknya itu?
Tentu nggak ada bau sama sekali.
Secara fakta memang yang pertama, rate pertama adalah di horor itu sendiri.
Chief, terutama karena ada pinjol-pinjol itu maksudnya. Pinjol. Pinjol ya.
In terms of the people, on how we source the product, how we produce the product, and other things. If you
Air tersebut lalu ia jual ke para pelanggan.
Oh, ya, apalagi Scarlett Whitening dari Mayora yang pakai drama Vincenzo. Oke. Itu dapat.
Setelah melalui proses yang panjang pada saat itu awal COVID.
Jadi sampai tahun depan kita akan selesaikan minimal di 10 dulu dan kita tunjukkan bahwa memang ini sesuatu yang sangat berharga.
Jangan sampai penyu yang sudah ada sejak jutaan tahun silam.
Singapura itu ya mohon maaf ya.
Konservasi Indonesia, disapa Paki ya Pak.
Kalau sekarang sih alhamdulillah Mas, di zaman modern kan.
Tetapi juga berkurangnya pendapatan warga.
Periksa apakah ada pola garis di hasil sablonan.
Dalam menyanyi. Dan walaupun demikian kita juga mesti ingat bahwa lagu-lagu dia bukan semuanya diciptakan oleh Chrisye.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya.
Atau sekitar race yang terjadi ini menunjukkan bahwa ekonomi kreatif kita layak.
Tapi kan kemarin sempet ngalahin timnas nih.
Founders began Edge Beyond as what it is.
Mbak Meggy. Karena kalau hanya digunakan konsumsi ya nggak kaya juga, tidak bertambah juga asetnya.
Apakah itu juga nanti akan menjadi sandungan bagi Raja Charles III dalam memimpin ke depannya?
Tidak berjalan sebaik yang kita harapkan.
Are trying to do in terms of trying to give them.
Jadi emang dari awal dia yang bangun.
Karena ini sudah seperti saya katakan tadi.
artinya juga pemeriksaan ini
Indonesia disebut sebagai salah satu negara yang sangat berkomitmen dengan bantuan yang diberikan.
Untuk bagaimana data kelautan perikanan ini bisa digunakan dan dikumpulkan dengan baik.
Nah, gue juga gue penasaran sama temen temennya.
Gak pernah setuju sama itu. Jadi aku milih.
Kasurnya ya kan paling panjang 2 meter.
Kadang-kadang ada gangguan pencernaan dan nyeri sendinya muncul.
Gas, langsung saja kami jajal satu persatu.
Dekat yang pertama, dekat dari rumah.
Akan tetapi, kondisi ini juga dapat dimanfaatkan oknum masyarakat tidak bertanggung jawab.
Dari tingginya permintaan kedelai di dunia untuk pakan ternak.
Jadi hampir semuanya menjadi best day.
Adapun untuk jadwal perjalanan tanggal 31 Maret sampai dengan 21 April atau H-10 sampai dengan H+10.
To invest in equipment.
Kehadiran Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Mantunya Pak Jokowi, wali kota Medan, sekarang anaknya Kaesang menjadi ketua umum Partai Solidaritas.
Para penggiat HAM mengkhawatirkan keputusan pemerintah ini membuka celah kemungkinan potensi pelanggaran HAM yang terjadi di Papua.
Bagian mata yang cukup sering mengalami gangguan.
Presiden akan berkemah hingga Selasa 15 Maret di kawasan hutan tanaman industri.
We do hope Indonesia will recover fast. Yep. It
Tadi ya, Amerika gitu kan.
Ini alarm bahwa akan muncul wabah baru atau bagaimana?
Sehingga mereka dapat lebih mudah berpartisipasi.
Tetapi kan dalam per 100 gram.
Itu. Berarti tahun lu udah gak ada dia?
Sekarang kita memberi bantuan-bantuan ke masyarakat supaya mereka memiliki kapasitas yang lebih baik.
Karena mungkin sebagian dari kita juga awam dan tidak terlalu paham soal hal seperti itu.
Salah satunya kepada warga di Kampung Batik Laweyan.
Salah satu pandangan yang terbaik yang bisa didapatkan saat ini dengan visualisasi 3D.
Team as well. So thank you.
Walaupun tadi ditunggu kinerjanya gitu.
Sukanya melukai temennya.
Kalau di my customer kan
Sisanya bukan dari basket gitu.
Dia akan terdisipasi atau terperas.
Statement pertama nih. Setuju apa nggak setuju kalau ini game situation ya, kalau sisa 5 detik, Daryl akan passing ke Arigi daripada Yesaya untuk tembak last shot.
Biasanya di sisi bawah gyoza dipanggang dengan sedikit minyak.
Buat kasih minute play lumayan banyak lah.
Tadi Bapak katakan bahwa pemerintah setempat juga memberikan dukungan seperti apa nih yang sudah diberikan untuk acara ini?
Artinya publishernya sudah tidak berada di Indonesia.
Atau dari Tomang ke Medan Satria Bekasi.
Bang Haidar, selamat malam, apa kabar?
Dan daerah ini juga merupakan daerah di mana secara ekologi dan biologisnya adalah salah satu daerah terumbu karang paling penting di Indonesia dan di dunia.
Daripada bila kita mengkonsumsi ikan air tawar.
Setahu saya di teman-teman di Aftek gitu ya.
Oke, artinya itu meningkatkan kewaspadaan orang tua kalau mendengar ataupun melihat adanya gejala-gejala yang tadi disebutkan oleh Dr. Nadia.
Kaki lima yang berjualan di trotoar dan bahu jalan di kawasan Pasar Tanah Abang.
Dulu tuh di SMA 3 emang udah tradisi kan.
Kepala pemerintahan, yaitu seorang Perdana Menteri.
Yang lebih penting lagi, ini challenge utama dari pembentukan kawasan konservasi.
Mungkin kita akan mulai dengan perkembangan terlebih dahulu penelusuran dari penelitian Kemenkes.
And is able to communicate with it in.
Bahkan yang lama juga ada.
Dan gejalanya ini berupa sakit kepala hebat, demam, pembengkakan kelenjar getah bening.
Namun begitu, mereka berharap ke depan akan ada penyesuaian harga tiket.
keseluruhan plus ketiga setiga per cinderella ber europea biasa ter replied oke dia create untuk menghampiri
Ini manis, terus bulir airnya, bulir jeruknya juga banyak.
Nah, itu emoticon sebetulnya yang Tiffany tadi ngomong itu.
Ada disebut juga daun poh-pohan, dia bisa menyeimbangkan cairan di dalam tubuh, kemudian mengatur tekanan darah.
Jadi permanen dan tempatnya juga biasanya ditaruh di depan, ditaruh di belakang sama dia.
Tempat outdoor seperti ini juga cocok untuk sarapan sambil bersantai.
Jawara Jakarta. Sama-sama Bang Domang. Iya.
Tapi dia emang gitu kalau misalnya, jadi kalau pengen latihan gitu, dia pasti ada 5 menit buat ngobrol dulu.
Memang dari secara global target ini masih di bawah 10%.
Selamat malam Puspa, apa kabar?
Nah, ini akhirnya dia kalah juga nih kemarin.
Tapi bagi para pelanggar yang dalam pelanggar etik ringan.
Tapi dilakukan berkelompok lintas satuan.
Dia akan turun sendiri.
Iya, hotel Kak, lagi kita sepon.
Ini kan total berarti ada 6 medali ya, dua.
Ko Riki itu yang punya GM jadinya dari dulu.
Dengan pencairan 15 hari,
Tapi of course kita kan punya kelompok.
Dan saat ini di tim NSL Jakarta ya.
Udah di Sumbar, udah di semua sekolah.
Kalau kita lihat dari ketiga kasus yang dilaporkan di RSCM, ini rata-rata dan memiliki gejala mual muntah, diare, dan demam.
Center kan sekarang sebenarnya sama aja sama.
Bubuk kaldu jamur bukanlah rempah, bumbu atau kondimen.
Kalau nunggu teknologi satelit itu.
Dengan bergantinya penguasa Inggris pasca wafatnya sang ratu,
Dengan menanam pohon inang yang dimakan oleh ulat.
Jadi praktek-praktek budidaya terumbu karang yang
Bukan bagus yang enak-enak dan banyak, tapi sehat.
Ngos ngosan juga si Coke tuh kemarin tuh.
Kalau memang ada tanda-tanda yang menjurus ke sana karena perlu dilakukan diagnosa.
Sementara yang 8 tahun dan yang tentunya 2 tahun karena memang belum termasuk kriteria mendapatkan vaksinasi ini belum mendapatkan vaksin COVID-19.
Dianggap mengacaukan karena terus menerus masih menyampaikan wacana soal itu gitu.
Untuk proses pengolahannya menjadi rawon, isian kluwak yang sudah dihaluskan dicampur dengan bumbu rawon lainnya.
Tadi Anda menyebut OJK dan Bank Indonesia.
Ada nama Erick Thohir, kemudian Prabowo Subianto, ada Sri Mulyani, ada Luhut Panjaitan yang juga tadi di-mention sama Mbak Tika.
Bisa didengarkan nih kayaknya tim-tim IBL kalau ada yang dengerin nih.
Dengan kewenangan yang besar seperti itu, otomatis kontrol ini tidak ada, nyaris tidak ada.
Menyelamatkan dan menjaga penyu tidak bisa dilakukan seorang diri.
Udah dikorbanin. Jadi ya menurut saya sih kalau udah rezekinya nggak bakal ke mana aja sih. Berarti.
Gaya mainnya mereka yang kurang ada opsi menurut gue.
Tapi terkait dengan penguatan kelembagaan sendiri,
Kalau waktu itu gue emang ditanyain kan sama Coach Andro, cuma waktu itu gue bilang.
Tahu-tahu ada kepikiran aja buat saya, nyuruh saya main basket gitu kan.
Cuman dengan size yang jauh di bawah SM.
Yang kedapatan terdapat 21 kematian kucing pada beberapa hari yang lalu.
Gila ini himbauannya udah himbauan kapten bener ya.
Kita suruh kompensasi, mendingan ayo.
Juga dari beberapa ibu kota ASEAN.
Kadang-kadang aku 4.30 udah lari.
Kita mulai satu persatu, Dok. Dimulai dari alat ini mungkin.
Mungkin secara medis tentunya itu juga biayanya lumayan.
Melalui Yayasan Sahabat Alam yang menaungi Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
Serta hadirin undangan yang berbahagia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tepung jamur selanjutnya dicampur dengan bahan bahan lain.
Sekitar 9 sampai.
Maksudnya dan anak-anak pun lebih aktif.
Bahkan kematiannya juga lebih tinggi.
Jadi saya mohon izin saya konfirm sekali lagi, Mbak Nana.
Kali periode pemerintahan.
Bahwa presiden itu selalu mendengar apa yang ini menjadi harapan oleh netizen gitu.
Sebelum pandemi COVID-19, pihaknya rutin melaksanakan pemeriksaan kesehatan.
Nah, ini masih dipetakan apakah ada segmen baru dari Sarsi Mandiri.
Tapi gue mau nanya, kalau coach Ricky Gunawan tuh cara ngelatihnya dia emang.
Harus lebih banyak lagi data scientist dan para programmer.
Artinya masih ada yang belum dibayarkan kembali.
Tujuannya sih emang pengen fokus kalau bisa main college sih di sana.
jadi sekitar dua puluh kilogram limbah kotoran hewan
Jadi seperti itu untuk ke depannya target kami di perkampungan adat ini.
Aneka makanan di sini dibanderol mulai dari Rp10.000 sampai Rp45.000 setiap porsinya.
Bertugas melayani para delegasi hingga jurnalis yang datang dari berbagai negara, membuat seleksi pengendara ojek motor gratis di ajang KTT G20 ini dilakukan secara ketat.
Apabila ada penawaran-penawaran investasi yang dilakukan secara di media sosial.
Salah satunya di tempat rekreasi di Tapos, Depok, Jawa Barat.
Dan mengeluarkan perpanjangan perintah keselamatan publik sebelum kembali dipaksa untuk melakukan intervensi pada demonstrasi lain di pantai utara Sydney pada Minggu pagi.
Karenanya namanya adalah kolaborasi.
Saksi-saksi yang satu dengan lain, ada persesuaian dengan keterangan saksi dengan dokumen, demikian Mbak.
Itu merupakan satu kehormatan lah buat kami dengan berkegiatan seperti ini.
Dan tidak ada yang apa.
Dan kalau pasien diabetes itu walaupun kadar gulanya tinggi, tetap kita sarankan untuk vaksinasi.
Baru mau kelas 12, Pasya.
Government problem. If you look at
Ya mungkin aja nanti komposisi pelatihnya kan pelatih utamanya Kak Wiwin.
3 tahun. 3 tahunan ya berarti ya.
Yang pasti nanti akan naik sesuai dengan kemampuan dia membayar.
Berbincang kepada Ibu Suharini di Kepala Dinas KPKP Provinsi DKI Jakarta.
Yang melaporkan hingga Oktober 2023 adalah 1.200.
Magicnya itu ada. Kalau yang Amerika.
Making the connection between brand owners and resellers.
Yang lebih banyak fokus ke rumput laut.
Ini, oh iya benar juga sih.
Main di, nggak disuruh main di kampus dulu.
Dan 70% mereka adalah anak-anak.
Kemudian di beberapa media, para peneliti juga aktif menuliskan supaya bisa dipahami dengan bahasa awam.

Agar tidak mati dimakan kawanannya.
300 lebih loh yang diberi izin.
Iya, maksudnya ya kecil-kecil aja lah.
Cuma karena lokasinya di pesisir, jadi memang sebenarnya ini yang kita.
Dengan maggot sebagai pakan ikan.
Dan peningkatan layanan serta penguatan kapasitas OJK.
Kalau SMA kejuaraan justru nggak tahu ya, Ragunan tuh jarang diundang buat cup cup gitu, jarang banget diundang.
Tentu dengan angka kematian yang sangat minimal.
Sementara pengoperasian maskapai akan dilakukan secara bertahap.
Telah dilakukannya selama 17 tahun.
Ini Chen, kita sambil mau ngomongin PON juga sedikit lagi sama paling inilah ya Chen, kita ada segmen biasa Chen lah. Fitnah atau fakta ya Chen ya. Oh iya.
Jadi misalnya bola dari gue tuh kalau nggak ditembak ya paling gue passing lagi gitu aja.
20 years of experience as an economist.
Di sini program Kalpataru.
Lending itu sekarang berapa ya? Mungkin
Oke Mas, ya monggo aja ada yang menyerahkan.
Bener diarahin sih, tapi diarahin itu lebih kayak gini. Aku tuh dikasih tahu manfaatnya tuh apa.
Agar cita-citanya melestarikan penyu dapat berjalan lancar.
Termasuk menghadirkan sosok metahuman untuk menjadi influencer di berbagai platform media sosial.
Mantan buruh migran yang juga dibunuh Wowon.
Padahal ada interval ring di situ.
Ya, kita di Korika sebagai sebuah platform orkestrasi.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, New York, Amerika Serikat.
Ya mungkin karena kita juga di sini kan kita adalah lembaga.
Ciri-ciri jamur kualitas premium adalah warnanya yang putih sempurna dan tidak ada bintik hitam.
Itulah yang dilakukan Anissa Hasanah, mahasiswa tingkat akhir sebuah perguruan tinggi negeri di Jakarta.
Kenyang banget ya? Kamu ngantuk gak sih?
Itu sudah ada, Mas, sudah ada, kita sudah apa, pusat gempa nasional sudah mengeluarkan.
Jadi benar-benar sesuatu yang pengen instan.
Not Exactly. Yeah. I think the Indonesian
Yang telah dikeringkan jadi tepung jamur.
Jadi bisa tertular antara manusia melalui droplet atau cairan tubuh.
Ekonomi digital itu dari sisi infrastruktur.
Yang divisi merah kalau nggak Senin Selasa lah kita lihat nanti ya.
Cuman banyak berdoa aja.
Karena kalau pasal-pasalnya sudah clear, terus bukti-bukti sudah clear.
To stay. To stay in touch, right? Stay in touch with.
Sama senior-senior gitu pas.
Dalam menyelamatkan penyu kepada para mahasiswa.
Source of aspiration for us to make.
Pasmo, that's what everybody call him.
M kecuali di kuarter 1 ada Kelvin gitu.
Nah, terus apa namanya?
Oke, Der, thank you banyak ya Der waktunya Der.
Of the market right now in Indonesia.
Climate change, masalah hak asasi manusia secara umum, good governance.
Itu banyak mengandung limbah rumah tangga.
Kualitasnya bagus, harganya juga mencukupi, sehingga kami berusaha beli di tempat ini dan mudah-mudahan yang kita beli ini bisa kita manfaatkan untuk keluarga.
Artinya kita mengingat bukan hanya di Indonesia, di negara-negara yang lain juga pasien diabetes ini masih ada di daerah-daerah terpencil yang akses terhadap pelayanan diabetes itu masih terbatas.
And the strong domestic consumption in Indonesia.
Sambil menikmati makanan ringan seperti.
Yang akan ditampilkan itu juga ada yang terkait dengan rasa cinta tanah air.
Juga sih biasanya, cuman aku nggak sih, aku nggak mes gitu. Rata-rata tuh itu yang Surabaya Fever.
Rekomendasi banget lah kalian coba ke sini buat cobain experience ini.
Punah dan tidak bisa disaksikan di alam liar.
Tapi kan mereka semuanya diatur oleh agensi.
Kalau dari awalnya memang kita memang menyisihkan sebagian gaji ya.
Yang belakangnya Pati-Pati apa ya?
Jadi kira-kira yang paling gampang ya pekerjaan ataupun task yang bisa digantikan oleh AI sekarang ini apa apa saja, Pak Hamam?
Sambil menikmati pemandangan dan sejuknya udara.
Udah ngorbanin semuanya malah nggak dilanjutin.
Di mana kita melihat 2000.
Tapi untuk PCR itu masih, jadi ada dua kali PCR sebelum dan sudah tiba di Korea gitu.
Kalau di Surabaya mungkin lebih berat lagi kan.
Pak Hermawan, kita pasti Pak Hermawan juga mulai ngikutin nih ya.
Apalagi kalau misalnya memang kan basketnya beda di sana.
Sementara kita jauh udah terlalu padat ini. Island.
Going. We have supply shock.
Pemerintah beralasan kelompok bersenjata Papua telah melakukan kekerasan masif.
Ya, orang pintar banyak dicari caleg untuk membantu mereka membuka aura agar terlihat lebih karismatik ketika kampanye.
Badan Riset Inovasi Nasional Indonesia.
Ya, sama-sama Vincent. Thank you. Sehat-sehat semuanya ya.
Pastikan sebelum disajikan, lalapan sudah dicuci bersih untuk menghilangkan kotoran, telur serangga, atau bahkan lapisan pestisida.